Sedikitnya 19 negara telah terjangkiti varian baru ini dan berikut 5 negara yang paling banyak terpapar varian Omicron.
Celingak-celinguk ke ujung utara ibu kota.
TPS di mana diselenggarainnya?
Tapi apa hanya di Bali aja? Ini sangat crowded menurut saya.
Pengelolaan sampah popok sekali pakai tidak bisa dilakukan tanpa peran konsumen.
Atau bermain di panggung gitu.
Kalau nggak Cassiopeia, Cassiopeia sama aja sih. Cuma.
Bahwa semua itu berproses sih kalau menurut saya.
Jadi ada beberapa daerah yang ada dua nama.
Cuma ya mas gue harus lebih fair lah. Kalau mau lebih fair, semua orang punya hak.
Pas banget Morning Tips punya satu menu yang cocok banget buat sarapan.
Nah, memang sebenarnya Coach Matt ini posisinya cukup tinggi di UPH.
Dalam beberapa hal kehidupan masyarakat pedesaan jauh lebih maju dibandingkan dengan masyarakat perkantoran.
Ini gambar orangutan, boleh lihat aku gambar orangutannya. Ini gambar orangutannya ya.
Ya, saya pun tipis-tipis ikutan bermain futsal bersama puluhan anak-anak di sana.
Maksud saya bukan berarti menganggap ringan, tetapi ini akan lebih berat begitu ketika.
Setelah itulah kemudian baru mereka bekerja.
Hingga jumlah wisatawan yang masuk ke Korea Selatan.
Nah, Kak Cio sendiri ngeliatnya gimana sih Coach Matt tuh?
Jangan lupa taburkan hasil parutan jeruk purut.
Mengajukan pertanyaan gitu.
Jadi sekarang pas udah West Banditnya udah mau.
Meliputi pertahanan, keamanan, hubungan internasional, globalisasi, geopolitik, dan juga politik luar negeri.
Bagi saya yang bukan penggemar kopi, ini rasa kopinya sebenarnya cukup kuat.
Penilaian tertinggi dari Dewan Juri. Pada liputan itu, Wida dan Aga menyoroti manfaat aplikasi.
Nah, ini sudah kita sidik saat ini pelaporan tidak benar.
Waduh, pernah lah, itu di lapangan juga udah lumayan sering gitu.
Bahwa pada akhirnya Indonesia harus dibersihkan dari oligarki itu.
Kita bahas mitos atau fakta yang pertama.
Justru media sosial itu mengambil alih hal-hal yang tidak bisa diucapkan oleh para politisi kan.
Menurutnya hingga akhir bulan ini diprediksi permintaan pinjaman online akan meningkat 10 hingga 15% sampai akhir bulan ini.
Peraturan Presiden Nomor 59 tentang perubahan ketiga.
Dan apalagi kalau kebijakan ini dilatar belakangi oleh intervensi dari industri.
Tidak mungkin juga menjelek jelekan Pak Presidennya kan gitu.
Tapi emang apa pas final juga.
Jadi pas nanti mereka masuk profesional tuh gue.
Rian juga sebenarnya sadar betul kebiasaannya sejak SMP itu bukanlah hal yang baik.
Kami sudah membagikan setiap panen itu kepada RT-RT.
Nah, tentu ada program bagus lagi.
Juta orang belum bekerja dengan layak.
Ini adalah adanya jenis penyidik yang baru.
Kita melihat bahwa persoalan akses ini.
Di setiap kabupaten dan kota.
Cokin juga, gue mikirnya gitu.
Di tahun 2024 yang akan dipensiunkan atau dipurnatugaskan.
Lengkap dengan lahar atau sambal cabai rawit meleleh super pedas ala gunung berapi.
Zat mikronutrien dan karbohidrat pada kurma.
Tapi ada tarifnya yang berbeda.
Aduk-aduk terus sampai merata ya.
Seperti itu. Sebagian besar masyarakat mengaku mulai beralih ke sedotan kertas karena memang dianggap lebih ramah lingkungan.
Menyambut baik program pembagian rice cooker gratis.
Nah, untuk kebutuhan pengisian daya pada gadget ini.
Sebelum dibakar, oleskan saus khusus pada setiap gulungan daging supaya rasanya lezat.
Dari segi penggunaan energinya. Jadi.
Gitu ya, akan memberikan perlindungan yang lebih gitu karena sekarang OJK bisa mengawal kasusnya sendiri gitu.
Jumlah perokok remaja meningkat lebih dari 20% dalam 5 tahun tersebut.
Tadi kami juga sempat berbincang dengan narasumber dari Iran.
Tidak hanya akan memasang tambahan 10 kamera di setiap sudut stadion, laga juga akan dipantau di ruangan khusus dengan dua perangkat wasit VAR.
Ini bisa berjalan dengan cepat kalau digitalisasi kita lakukan.
Lu di Balinya di mana sih, Ton? Di Denpasar atau di mana?
Ini merupakan Betty Uber.
Which is gue bilang nggak worth it. Ya udah akhirnya.
LeBron James udah pernah, semua lah bintang-bintang.
Triple team, gue bener-bener cuma di triple team, gue nggak bisa.
Lama, oh bagus. Itu seperti saya tadi bilang, lama lebih baik.
Dan Kabupaten Badung, Gianyar, Tabanan, dan Kota Denpasar sudah menerapkan 40% Januari 2022.
Dan jujur saya merasa sangat senang ketika saya masuk masjid, masjid itu seperti rumah saya.
Terus udah ada pembicaraan sama manajemen, Kak?
Kandidat nomor urut 2. Kami persilakan calon presiden nomor urut 2, Bapak Prabowo Subianto.
Iya, akhirnya next seasonnya three-peat sampai 4 kali bahkan UPH. Three-peat, ya.
Dan karena pariwisata ini terhantam pandemi COVID-19.
Ekonom Bank Mandiri Dendi Ramdhani menilai Pertamina punya kapasitas dalam mencari sumber energi baru dan terbarukan.
Gitu. Kalau saya sih emang mau di Magicom gitu kan. Emang dianya nggak mau.
Jadi kita memikirkan ke depannya, Ibu.
Kemudian setelah rice cooker digunakan, dilakukan evaluasi.
Posisinya mau mahasiswa, pergantian presiden ya kak ya.
Sementara kalau Prabowo ya masih bolehlah ada.
Itu semuanya pakai kebocoran data yang sudah terjadi gitu.
Kalau detailnya kurang tahu ya, paling mengenai kayaknya cuma untuk mencegah kerontokan doang sama memperhalus rambut deh kalau nggak salah. Kalau manfaatnya sendiri sih saya kurang tahu ya, tapi lumayan sering lihat di TikTok nih, lumayan banyak. Akhirnya sempat keikut.
Tapi jika ingin mendapatkan ulos.
Indonesia masuk di dalamnya.
Proses pembangunan berbagai fasilitas pendukung di Pulau Rinca ini direncanakan akan dikerjakan mulai tahun ini.
Padahal kemarin Pak Prabowo sendiri kan baru saja dipanggil Bapak Presiden mengenai industri pertahanan.
Rata-rata anak-anak ini sudah 1 sampai 2 tahun ikut kelas menari di sini.
Misalnya saja saat sungkeman, berbagi angpau Lebaran, dan berbagai momen ceria lainnya.
Usai diletakkan di banneton, adonan kemudian didiamkan di suhu normal 24 hingga 26 derajat Celcius.
Dan lu sempet bilang juga di beberapa media katanya lu udah sempet ditawar sama Ubaya ya setonnya?
Pendukung tidak diperkenankan membawa bahan kampanye.
Dan pembangunan nasional ini kan 80% penerimaannya itu diperoleh dari pembayaran dan penyetoran pajak.
Atau sekarang OJK nih beresin dulu aja yang ada di pelaporan dan pengaduan gitu.
Udah punya pacar belum ya? Gitu gue nanya ke teman-teman.
Keyboard is in the air somewhere, so nggak bisa ketik cepet-cepet amat lah kalau pakai Vision Pro.
Maka hal ini juga membuat kerajaan Malaysia mau tidak mau harus lebih hati-hati lagi menyaring.
Saya sendiri sebetulnya kalau bicara dengan Kang Emil,
Jadi pastikan bahwa kampus itu tempat.
Dan persiapan dalam 3 bulan ini.
Yang juga mengatur bahwa penyidikan tindak pidana sektor jasa keuangan.
Oke, soal ketahanan pangan tadi menarik karena episode
Yang pastinya juga akan terdampak dari kenaikan pajak ini, Pak?
Dan ini juga diterapkan di negara-negara dunia.
Dan ini kita dalam pengawasan.
Kalau masih ada kuliah tuh.
Kalau enggak, kan itu intinya kan.
Apa sih yang kemudian unik-unik, lucu-lucu?
Selama di bawah 55 masih di bawah baku mutu dikatakan masih baik.
Tapi kalau dari misalkan dari aplikasi Zoom kayak gini gitu, Kak Batam pernah ngelakuin kayak lewat lewat aplikasi.
Apalagi puncak gelombang ketiga di Indonesia sudah dilalui lebih dari 2 pekan lalu.
A yang kami hitung juga berapa gitu.
Ya, Mas Adit, ini sebenarnya kabar baik buat kita ya, para pecinta transportasi publik terutama KRL.
Ukman, dan relawan pemuda Cibarani, Erlan, satu-satunya pilihan tempat membuang popok adalah tempat sampah.
Tidak main-main.
Untuk bisa mengarahkan Republik ke depan agar kembali pada format awal.
Tetapi juga ada upaya hukum luar biasa.
Ngomongin Kak Batam berarti gak lengkap lah.
Tinggi tinggi kayak terus temen temennya tuh kalau lewat tuh pada nyapa kayak gitu gitu lah.
Saya tuh ngelakuin Reiki energy healing untuk Marco.
Mungkin nggak rezeki saya juga.
Untuk tidak mengadakan premier iftar tahun ini.
Di mana-mana harus kita perbaiki gajinya.
Di mana ratusan ada di wilayah selatan ataupun maksud saya ada di wilayah tepi barat.
Program ini juga berpotensi menghemat LPG sekitar 29 juta kilo.
Apalagi gua yang jauh. Gitu. Nah.
Kan semua untuk perkembangan Indonesia juga.
Tapi didanai oleh keringatnya yang jernih hasil kerja kerasnya.
Iya, baru saja saya dan beberapa orang mendampingi Ibu.
Pak Sandi, kalau tadi ada keluhan dari Mbak Inul.
Tetapi di situ dari FIFA.
Setuju atau nggak setuju Abi akan bermain di.
Saya kira itu tidak ditinggalkan dalam G20 ya.
Tiga calon presiden Republik Indonesia tahun 2000.
Tinggal tentu kan ada mekanisme dari pihak kepolisian.
Lulus moderat lah, bisa diterima semua.
Dan sekarang makin memperparah.
Mengambil dari produsen ke.
Taufik Irvani, Boyolali, Jawa Tengah.
Yaitu bidang apa saja yang akan difasilitasi itu?
Yang terus memakai, mencoba memakai instrumen hukum.
Suasana berbeda disuguhkan di lantai 3 Hiker Ground.
Nah, itu saya ikut memperkuat inilah tim praponnya.
Nah, oleh karena itu kita melakukan pencermatan yang sangat detail.
Dan selanjutnya di tahun 2021 ini mengalami penurunan walaupun tidak begitu besar, sebesar 125,89 triliun.
Meskipun kalau direstorasi atau retrogate itu bisa ditingkatkan kualitas penggunaan keretanya.
Kan nggak ada almini, yang kan kebanyakan almini.
Karena dia mempunyai pengalaman.
Terus ngasihnya juga cuma 2 hari sekali gitu.
Kemudian di Jawa Barat ada apa namanya?
Jadi media sosial berfungsi sebagai the real opposition itu.
Dan nanti kita akan sediakan waktu hanya 1 jam terakhir aja nih.
Saya rasa itu adalah hal-hal yang salah besar.
Hanya terkait dengan siapa saja yang boleh datang.
Ada kerumunan ribuan orang.
Ia menambahkan rempah-rempah khas Aceh di dalamnya.
Kita panggil juga yang bersangkutan.
Baik, Mas Adi, terima kasih untuk perbincangannya pagi hari ini.
Menyampaikan beberapa poin dan pertanyaan, di antaranya adalah.
Apalagi khususnya yang di luar Pulau Jawa ya.
Memang kalau dibicara di luar negeri itu seperti itu dengan kelas standar yang.
Papan yang menunjukkan jalur-jalur evakuasi di stadion.
Klub. Oh, ada pas SMA. Dinaikin jam terbang doang.
Kalau hasilnya ujung-ujungnya pemerintah pusat punya kendali atas para gubernur yang ada di daerah-daerah.
Dan kita akan terus berdiskusi.
Seperti ini. Biasanya digunakan untuk apa?
Benar juga kalau ngomong soal persoalan-persoalan tadi itu mulai harus dipikirkan.
Soalnya tahun lalu gue denger-denger tuh rookie combine, pelatih-pelatih banyak yang kayak gitu.
Pada umumnya, bahan baku sedotan kertas berasal dari serat kayu atau disebut selulosa.
Padahal di sana ada dewan pengupahan di kota kabupaten.
Tiap kali ada kebocoran, ada celah keamanan baru, dia tutup.
Dan satu stop kontak untuk pengisian daya ponsel.
Jadi itu juga sudah kita lakukan penyidikan di Asuransi Jiwa Bumi Putra.
Material-material tersebut dapat dimanfaatkan menjadi bahan bakar briket berkalori tinggi, penutrisi tanah dan media tanam, serta material dekorasi interior premium dengan pasar ekspor.
Dan terakhir ada sebanyak 249 ribu SPT yang dilaporkan secara manual.
Nah, yang kedua udah jadi.
Manisnya nggak terlalu manis, rasanya enak.
Itu bagian dari transformasi yang sesuai dengan suratnya FIFA.
Dipastikan tidak dapat diizinkan untuk menginjakkan kaki di Malaysia, bahkan untuk transit pun sudah tidak diizinkan.
Korea Utara bersama Rusia dan Tiongkok.
Infrastruktur teknologi informasinya baik.
Yang kita harapkan bisa terjadi melalui sepak bola juga.
Dengan kenaikan ini Bu, sebenarnya ada penurunan penjualan nggak Bu?
Karena topiknya sangat luas, ya banyak berdiskusi juga dengan para pakar di bidangnya.
Harus mengeluarkan semacam petisi.
Karena memang ini kemampuan acting kita juga terasah di sini.
Tapi sementara sebetulnya KRL Komuter Line ini sudah lebih dari 5 tahun.
Tuanku adalah rakyat, jabatan ini hanyalah mandat.
Itu kita hitung itu sah.
Iya. Eh Dok, gue mau nanya deh, Dok. Ini kan lu di salah satu SMA namanya Saint Nicolaus Tomohon.
Maklumi kondisi pelaku usaha gitu ya.
Tapi ya food vendor kita tahun ini seingat saya tuh ada 12 atau.
Dari SMA lu udah tahu tentang biptes itu?
Ada Undang-Undang Cipta Kerja yang belum selesai-selesai.
Dan ini mungkin pemain Sulawesi kedua ya?
Sebelum pendaftaran ditutup tuh.
Mestinya sih bisa Desember ini, cuman kemarin gue nggak ngambil skripsi kan.
Selain terkoneksi dengan halte bus Transjakarta, stasiun LRT nantinya juga akan dihubungkan dengan rute angkutan umum.
Makanya namanya leopard gecko, tokek macan gitu.
Tentu ada banyak faktor sekali yang harus menjadi perhitungan sehingga kegiatan tersebut bisa berjalan lancar tanpa ada kendala yang berarti.
Semua anak UPH kalau ditanyain Coach Matthew sosok yang inspirasional pasti.
Kalau kita kan bilangnya box jump kan kita lompat.
Kan as a professional gitu kan, kalau ada better offer.
Kalau enggak kan mereka pasti akan dipecat gitu loh.
Walaupun mungkin 9 dan 10.
Ya, susah pasti Ko Riki pasti pakainya point guard si ini sama si ini udah.

Tadi Mas Tulus di awal ngomong soal standarisasi pelayanan.
Tapi bila kesempatannya ada, bila kesempatannya tidak ada, menghasilkan frustrasi.
Dan bertahan di angka 50.000 kasus lebih selama beberapa hari.
Iya, maksudnya ngehormatin lah, respect ya.
Belum ketemu yang pas aja gitu.
Dan mereka akan bisa mendapatkan media yang bagus untuk mengembangkan diri.
Kita lagi split sama cuplikan-cuplikan waktu siaran ya.
Lu gak ada brewok, ngadu lah, lumayan lah.
Compare gini, ketika saya main.
Persoalan terbesar bangsa kita hari ini.
Tentang jalur jalur mitigasi.
Kenapa? Karena hari ini saja itu sudah bertambah lagi 3.500 case.
Ini kalau di hotel-hotel ini ukurannya adalah
Artinya bagaimanapun MK sudah membuka diri bahwa sejatinya pemanggilan empat menteri itu menjadi penting.
Karena Mei 2020 lalu, Laut Natuna ini menjadi sumber konflik.
Ada yang jualan soto juga sambil menggunakan ini.
Kemarin yang kita kumpulkan itu ada 1.102 nama yang itu sudah melalui dua tahap sebetulnya.
Dosen di sebuah universitas negeri di Surabaya itu memanfaatkan waktu selama isoman dengan tetap mengajar.
Tapi ketika itu diajukan kepada gubernur, PLT gubernur dalam hal ini, tidak digubris.
Untuk orang-orang yang terkena COVID yang saturasinya masih di atas 94%.
Kecuali YouTube ya, YouTube sempat ada gesekan.

Tapi ya soalnya badan lu tuh kayaknya kering banget nih.
Bertentangan dengan mandat konstitusi di mana.
Itu maksimum 4 tempat tidur.
Sampah popok termasuk kategori sampah residu atau sisa sampah yang tidak bisa diolah.
Jadi gue udah gak sama Merpati lagi, udah stay sama Elite.
Gue ketemu sama Mas Erick Thohir.
Yang kami juga menemukan ada beberapa nama yang sempat dicatat oleh petugas medis.
Hanya nama-nama yang sudah terdaftar.
Arbi mengawali karirnya sebagai pembalap mengikuti jejak sang ayah pada tahun 2012 lalu.
Kita menginginkan persatuan karena ditopang dengan rasa keadilan.
Telah merekomendasikan angka yang memang sudah kami hitung tadi gitu ya.
Bagaimana ini merupakan open house dari Presiden Jokowi di Istana Negara.
Ngolah pikiran untuk kebijakan di Kemenparekraf.
Jadi para pelaku ini ya mendapatkan keuntungan dari kredit ini.
Enggak sih, gue nggak ada basic olahraga gitu, nggak ada atlet-atletnya.
Harus dihitung betul kapasitas dan berbagai faktor-faktor.
Anjing memiliki hingga 300 juta reseptor dalam indera penciumannya.
Mahkamah Konstitusi itu kan salah satu pelaksana kekuasaan kehakiman untuk menegakkan hukum dan keadilan.
Karbohidrat diolah lagi akhirnya menjadi gas metan gitu.
Iya, waktu itu juga ada rekomendasi.
Tetapi hal ini justru mempermudah pelaku kejahatan siber untuk melakukan tindak kejahatan.
Tapi memang jika kita melihat langsung di kondisi di lapangan.
Jika orang asing melanggar aturan yang dikeluarkan.
dalam revisi PP 109 tahun 2000.
Atau bertemu langsung seperti yang dilakukannya pada Marco.
Tapi akhirnya saya tidak sempat menemukan.
Dan akhirnya lu waktu itu pas ke Tangerang itu nyamperin coach Andro di UPH gimana?
Prof Susi, setelah kemarin hari Jumat MK telah memanggil 4 menteri.
Kalau nggak pakai Zoom kayaknya kita ini janjian sama orang aja lama bener.
Jadi untuk peserta pemilih yang udah masuk ke area KJRI sebelum jam 7, itu tetap akan bisa dilayani untuk memilih.
Dia udah foto di situ, lu cuman background doang, Bu.
Belum. Waktu itu masih awal itu masuk, jadi akhirnya saya masuk di SMA 3 baru ya SMA 3. Saya sempat bayar uang sekolah berapa bulan ya? Kalau nggak salah 3 bulan, 4 bulan ya.
Saya juga pindah ke Aspak juga gara gara Riko juga gitu kan.
Ya sebenarnya kalau dalam konteks Partai Golkar kan.
Untuk menikmati, Anda juga harus memesan terlebih dahulu dan siap merogoh kocek 2 juta rupiah.
Dan nanti aja angkanya terlihat kok. Gitu.
Lagi masa-masa kayak gini nggak bisa keluar-keluar juga.
Berarti walaupun.
Sangat sangat jelas terlihat betapa membludaknya jumlah penonton di festival Berdendang Bergoyang ini.
Iya, dia biasanya tuh yang dapat 25, dapat 25 sama 50 tuh biasanya orang yang anak kampus sendiri terus dilihat, oh ini bisa main nih, emang bagus gitu.
Masih Ko Yosef. Ada dua asisten pelatih, Ko Yosef sama Ko Apin.
Wah. Langsung ya udah gue jalan.
Jelang akhir masa jabatannya, Jokowi menggelar open house di Istana Negara Jakarta.
Terutama menenangkan publik gitu ya Bang ya.
Ada beberapa yang nggak main sih.
Mungkin ini ikutlah didengar oleh para pendengar kita gitu.
Karena kita juga dibantu oleh tim-tim dari organisasi-organisasi masyarakat yang lain.
Bagaimana pengentasan kasus COVID-19 di sini, secara umum memang kerajaan Malaysia sudah sangat baik.
Saya sih secara pribadi ini malah baru pertama kali saya akan memilih.
Nah, ini nih yang membuat bumbu kacang semakin gurih.
Dan bener juga sih menurut gue.
Siswa berhasil membuat sepeda motor sport yang tidak memakai bahan bakar bensin.
Ada yang di Tasmania gitu-gitu.
Apakah ini kemudian jika kita tidak tangani serius akan juga berdampak?
Ada juga witch potion yang terlihat seperti ramuan sihir.
Dan untuk mengulas hasil dari forum B20, saya akan berbincang dengan Tauhid Ahmad.
Nah, kalau biar gak ketinggalan nih ya episode terbaru dari Manihani, lu juga bisa follow media sosial kita.
Lalu juga dengan soft diplomasinya yang sukses lewat kebudayaan populernya.
Nah, di mana ini pemohon dapat mengajukan pertanyaan-pertanyaan?
Makanya kenapa kami Serikat Pekerja Serikat Buruh muncul angka 15.
Berarti lu kalau misalnya ini terakhir dipanggil timnas itu sebelum umur 16 ya berarti ya?
Betul. Jadi memang terbatas hanya 2 hari untuk tahun ini.
Pelanggar bisa menyelesaikan tilang seperti denda dan persidangan secara online dan offline.
Jadi mungkin kalau secara umur kan mereka.
Inilah yang diakui oleh Cina.
Namun, jika informasi yang ditampilkan tidak lengkap sekalipun,
Artinya tidak akan menguntungkan 01 dan 02.
Disamain tuh 22-0 tuh. Bisa ya. Iya.
Dan juga di sana juga diberikan surat kepada Wakil Gubernur.
Booth-booth yang ada di lokasi.
Tantangan pengembangan satelit nasional adalah penguasaan teknologi. Diubah dan cara menjadi
Tapi mangan itu lebih berhubungan dengan kemampuan seksual seorang pria.
Nah, Kak Cio sendiri udah di Bekasi berarti sekarang ya?
Bukan dihukum, masih dibantu sama FIFA gitu.
Ya kita apa ya, saya selalu terbuka.
Yaitu sebesar 210 megawatt menggunakan teknologi binary.
Nah, sementara dengan food stylist nggak kayak gitu.
Itu di angka 1,02% sampai dengan.
Makan nasi aja juga itu sebenarnya berbahaya.
Karena pada saat mereka membeli minyak goreng itu dari distributor.
Kemudian dari penangkaran menghasilkan sekian generasi.
Bawa anduk basah, pemain asing bawa baju.
Dan memiliki undangan debat.
Pertama tentang climate change.
Satu lagi karya produser lapangan Ghea Klarissa dan fotojurnalis.
Saya tidak bisa menikmati layar yang sempurna ini dengan penglihatan sempurna juga.
Seluruh Indonesia. Kalau memang punya.
Tahap pertama dulu kira-kira tahun 1 tahun yang lalu.
Pranowo.
Yang diproyeksikan 360 derajat pada video mapping di seluruh lantai dan dinding.
Setelah selesai digunakan untuk berlatih, kuda akan dimandikan untuk menjaga suhu tubuhnya agar tetap stabil.
Ya udah, nah pada saat itu sempet.
Dan hal ini yang cukup memprihatinkan adalah malah tidak berusaha menyangkal gitu dari pihak Telkomnya.
Menerjunkan langsung tim untuk memantau kondisi para korban gempa, terutama korban perempuan dan anak-anak.
Iya, jadi kan ada waktu off season tuh. Jadi kalau di UPH tuh ada off season, ada pre season, ada seasonnya season.
Masih berkutat dengan pemain Indonesia, Bu?
Udah, saya mau melanjutkan perjalanan lagi.
Apa sebelum kayak persiapan gitu ya.
Baik, Mas Rajif, terima kasih sudah berbagi informasi dengan kami.
Dalam acara nonton bareng di kawasan Jakarta Pusat, Ketua Umum PSSI Erick Thohir yang hadir dalam acara bersama dengan sejumlah anggota PSSI.
Memenuhi unsur pidana di sini terhadap pihak panitia.
Kalau kita temukan di beberapa bagian.
Talenan ataupun alat-alat dapur.
Dan inilah calon presiden dan calon wakil presiden nomor urut 1.
Point guardnya juga bintang-bintang semua.
Melalui saluran-saluran yang diminati oleh masyarakat secara umum.
Itu juga jadi salah satu faktor terbesar.
Jadi belum bisa dibilang untuk entertainment banget.
Ada kanal, ada outlet tuh, yaitu perdebatan tuh.

Dan kami ingin mengajak anak-anak untuk pergi ke tempat liburan yang ada nilai edukatifnya juga.
Selanjutnya, inilah pasangan calon presiden dan calon wakil presiden nomor urut 2, Bapak.
Dan 10.000 lagi untuk belajar.
Misalnya dia ketahuan seperti yang ada contoh tadi.
Obat ini memiliki keunggulan, juga kekurangan.
Yang menjadi ranah OJK, penyidik OJK adalah tanpa izinnya.
Untuk satu kali keterlambatan.
Namun untuk peer to peer lending yang telah terdaftar memiliki tingkat bunga yang relatif sama dengan platform pinjaman online lain.
Dan juga yang kami temukan juga langsung di sana banyak masyarakat ataupun penonton yang memang sedang mengantri untuk mendapatkan layanan kesehatan.
Pemilu tahun depan dan cuman waktunya 5 tahun sampai pemilu berikutnya.
Tetapi juga suara yang non elektoral.
Di mana saat itu kita bikin jus dan ternyata jusnya asem.
Sehingga masing-masing calon ini betul-betul bisa pantas atau layak begitu untuk diusung oleh Partai Golkar itu sendiri.
Itu bisa dipecah sehingga air cairan limbahnya ini keluar, yang bahan penyerap mungkin menggumpal.
Ini dia sate yang sudah siap dibakar dan dipanggang, kemudian disajikan ke pelanggan.
Agar energi ini secara terus-menerus dapat dirasakan manfaatnya bagi masyarakat.
Teknologi ya, Elon Musk tadi juga sudah mengungkapkan beberapa hal isu mendatang dan perannya generasi muda menangkap perubahan teknologi.
Supaya di tiap daerah itu banyak yang bisa membuat pot.
Kalau soal SARA misalnya kan itu potensi untuk terjadi social unrest tuh.
Nah, ini hal tersebut merupakan aktivitas yang dapat Anda lakukan bersama keluarga di hari libur nanti.
Tetapi diambil ceritanya berdasarkan pengalaman dari keluarganya Victoria dan juga beberapa orang-orang lainnya.
Dan tahun 2020 saya pernah melakukan clean up di Citarum, dalam waktu 2 jam aja kita bisa mengumpulkan lebih dari 2 ton sampah popok bayi.
Masuk ke league, Koko kan pasti dikenalin.
Dan berapa yang harus dikembalikan dan berapa denda jika terjadi keterlambatan pembayaran.
Yang sangat terdampak oleh El Nino dan juga musim kemarau yang lebih panjang dari perkiraan sebelumnya?
Atau yang kita sebut acara iftar bersama itu.
Di sisi lainnya Korea Utara juga begitu.
Tetapi balik lagi seperti masker.
Lalu kalau misalnya sekarang jelas-jelas bocor, dilihat dari fieldnya, dari datanya.
Artinya itu sudah siap menjadi kebijakan.
Idealnya, sesuatu yang konsumtif seperti pembelian tiket konser harus diambil dari 20% pendapatan bulanan.
Ya kan walaupun gimana kan Komisi 6 ketuanya dari PKB, Pak Faisal Riza.
Sebagai selamatan lah gitu, syukuran gitu, acara saya.
Iya, seleksi dulu lah.
Oh, berarti tapi Kak Cio juga SMA nya, UCL nya berarti pernah DBL All Star juga kan? 2011 ya?
Dan itu dibuka untuk umum ya Ibu ya?
Dan rawan disalahgunakan jelang pemilu 2024 ini.
Yang nggak jadi ya, maksudnya selalu jadi.
Karena dianggap tidak untuk mensupport aktivitas sehari-hari masyarakat misalnya.
Sekarang kita jauh dari cita-cita republik ini.
Jadi diharapkan lebih sederhana dan layanan masyarakat.
Itu semacam evolusi dari kematangan orang kan.
Dan itu datang dari kehendak untuk membandingkan.
Pembangunan akses penghubung ini diprediksi tidak akan kelar.
Perubahan yang cukup kentara ada pada kursi penumpang.
Nah, adanya drama Korea ini memang juga membawa pengaruh besar bagi jumlah wisatawan yang datang ke Korea Selatan.
Faktor suhu sangat berpengaruh terhadap proses mekar adonan.
Malah mereka lari ke dalam stall makanan dulu.
Yang tadi sempat disinggung.
Oh, ini full setiap surface-nya ya? Full. Nah.
Di sini disebutkan ada sepertiga kekayaan keanekaragaman laut dunia.
Karena mungkin nih kita bisa aja break 4, 5, 6 bulan, kita nggak tahu kan.
Ntar dia akan tercampur dengan otomatis. Tercampur sendiri.
Apa namanya, oleh produk obat sirup.
Dibalut pencahayaan temaram membuat suasana cukup mencekam.
Lagi ke Batam, balik ke Batam saya awalnya sempat masuk juga tuh di SMA negeri lah gitu ya.
Terus ini Cio ini panggilan dari kecil atau gimana? Atau baru pas lagi sekolah?
Juga terkait dengan bagaimana mantan presiden dan juga wakil presiden.
Atau kemudian pihak-pihak swasta yang menggunakan sistem digital ini juga rawan akan kebocoran data ini, Pak Alfons?
Pasien berusia di atas 45 tahun.
Kemudian kalau melihat spesifikasinya juga buatan dari Bell Tracton, sehingga namanya diambil dari sini begitu ya.
Habis itu dia ada nyebut yang itu tuh yang paling ganteng tuh kaptennya digituin.
Ini juga bertujuan agar tidak adanya case baru yang terdaftar sebagai varian COVID-19 yang selama ini dikenal baru.
Kebocoran data nggak bisa dicegah.
Ketika Republik ini didirikan, para pendirinya 60-an orang anggota BPUPKI.
Lebih fokus kepada technical.
Juga dari Kementerian Keuangan dan BPJS sendiri harus menghitung.
Iya, dia koneksinya. Ya putus hilang, putus hilang. Tapi Kak, nanti kita sensor dah. Ini yang udah nawar, udah ada belum Kak?
Mereka merantau ke Batam. Nah, suka olahraga basket.
KPU akan menempatkan LO di sekitar area penonton masing-masing pendukung paslon.
Dan jumlah orang yang ada di dalam rumah.
Untuk pasien umum.
Berarti kalau ayam untuk ayam negeri.
Ya, IBL harus bijak sih tentang masalah pemain binaan.
OJK menyidik dari sisi perizinannya.
Karena sekarang masih tanggal 10 April jam 6 sore.
Kita mengkaji tentang QRIS.
Belum ada tarif yang berubah.
Ternyata salah. Nah, waktu itu gue sempet
KPU juga telah menunjuk dua moderator untuk memandu debat, yaitu Zilvia Iskandar dan Retno Pinasti.
Itu kesempatan gue dulu, lu ngapain juga kata gue dulu lu pindah-pindah katanya.
Emang kalau hype basket di sana gimana sih, Dok? Untuk suasananya gitu. Apakah emang tinggi kah atau gimana?
Cerita seorang kembang desa bernama Siti Ariyah atau Mariam yang dibunuh dan dibuang di jembatan.
Itu bisa main tuh kita tuh cuman.
Tapi dia naruh sejajar dengan anak, dia naruh dekat permen.
Pastikan juga lontong benar-benar terendam air.
Ini juga mesti juga kita tahu apa saja penyebabnya sehingga seluruh masyarakat, tenaga kesehatan juga maupun fasilitas pelayanan kesehatan juga benar-benar memahami sebab-sebab lain di luar.
Terus lapangannya panas banget.
Itu emang itu posisinya Santo Yosefnya masih buka pendaftaran?
Tapi karena cukup cair sehingga masih bisa diterima ya.
Feli Juwara tuh kalau gue lihat kayak sering banget ngepost-ngepost tentang dia tuh kayak udah klop.
Dan kami juga mewanti-wanti kepada mereka.
DBL juga kan waktu itu gue dapet MVP kan.
Soalnya awalnya kayak biasa aja lah, lumayan selama semenit 2 menit apa kayaknya cuman diem, cuman ini aja.
Mengenalkan hutan dan makhluk hidup di bumi bisa dilakukan sejak dini terhadap anak-anak.
Adalah harga untuk jenis file, bukan untuk ayam negeri.
Dan OJK sudah berupaya untuk tetap memenuhi infrastruktur, anggaran, SDM.
Nah, dengan situasi pasar yang kurang tadi.
Tetapi kan yang namanya koalisi itu belum terjadi gitu.
Makanya. Oh, masih ingat kejadian itu. Masih ingat gue.
Tapi saya hanya dipersoalkan soal ucapan saya.
Ia juga sempat terpilih menjadi Young Global Leader oleh World Economic Forum pada 2008 lalu.
Nah, di sini nih ada informasi tentang di mana saja lokasi pembuatan drama Korea tersebut.
Dikhawatirkan benda tersebut bisa memicu ledakan yang juga membahayakan sang pawang.
Salah satunya adalah mencuci bersih sedotan sebelum dan setelah penggunaan.
Abis juara UAAP tiga kali.
Tapi secara realita benar-benar kita dicabut.
Jumlah ini belum termasuk program sekolah lansia yang dijalankan oleh lembaga swadaya masyarakat.
Coach Rajko itu, gue masih percaya Coach Rajko itu bisa bawa perubahan untuk tim nasional Indonesia.
Sebelum saya tahu Ancol seperti sekarang.
Jadi tidak ada kendala dengan koordinasi dengan kepolisian.
Waduh, keteteran gue itu akhirnya.
Cuman dari kandungan isinya emang ada fungsi ke arah sana.
Dari di situ dilihat, oh bisa. Terus dipanggil, diajak ngobrol, ditawarin beasiswa. Udah.
Handphone atau alat komunikasi dalam kondisi hening.
Pelanggan gudeg Mbak Pirang ternyata bukan hanya warga lokal.
Iya kok. Ada terikat di klub IBL.
Apakah benar tidak antara yang dilaporkan awal.
Tapi kalau misalnya gue tanya, emang basic keluarga lu gimana sih?
Ikatan Dokter Anak Indonesia maupun teman-teman dari lab.
Dan waktu itu kalau nggak salah tuh kan gue sempet ketemu sama Mr. Matt kan.
Kemarin kita ngobrol sama Koriko juga.
Inilah Leopard Gecko, primadona baru bagi penggemar hewan hias.
Terus juga industri-industri seperti baja, semen, gitu ya.
Kemudian ketika kita hari ini mendesak RUU disahkan menjadi undang-undang.
Berarti intinya adalah ketika
Dari ayam hutan aslinya. Dari Gallus gallus.
Ya, ada yang digunakan untuk menutup NPL supaya bagus. Mhm.
Karena jadi setiap TPS itu nanti akan dapat sekitar 500 suara.
Kalau tadi mungkin untuk medisnya dengan jalur evakuasi.
Tetapi yang sekarang terjadi justru pembicaranya yang dihalangi itu.
Ataupun Idul Fitri 1445 Hijriah.
Roti isi dimakannya pakai tangan.
Bicara jaminan sosial, lebih dari 70 juta orang tidak punya jaminan sosial.
Di malam pertama itu tepatnya di hari Jumat, kami hanya menemukan hanya ada satu tenda kesehatan.
Kalau ngotot-ngotot banget gitu ya.
Dan isu ini bisa menjadi suatu solusi ke depannya.
Tapi mereka yang ingin pemilu diselenggarakan secara elektoral boleh.
Dan saya mengimbau seluruh pelaku dunia usaha.
Karena sengketa pilpres kali ini itu diajukan pemohonnya adalah dua calon.
Filipina itu sama tryout di UPH itu ya?
Baik di penampungan yang resmi maupun yang dilakukan secara mandiri.
Daerah ini merupakan kawasan bebas sampah.
Baiklah, selain dari Laut Cina Selatan, ada juga konflik yang sebenarnya juga menjadi sorotan.
Para pembeli pun rela antri untuk mencicipi nikmatnya sate legendaris ini.
Oleh pengendara motor. Hal ini tak hanya mengganggu kenyamanan, tapi juga mengancam keselamatan.
Kemudian ya baru dapat gitu ya.
Karena dalam kurun waktu 24 jam, Israel menyerukan warga sipil Palestina untuk mengungsi ke selatan Gaza.
Tenaga kesehatan di tingkat puskesmas.
Bahkan Jakarta termasuk ke dalam 4 besar kota dengan kualitas udara yang paling buruk di dunia.
Artinya dari untuk material arsitektur ini.
Nah Bang, kalau nih di antara tiga nama itu sudah ada yang terpilih satu.
Menurut Dery, keseimbangan energi pada hewan sangat penting.
Latihannya intensif tuh, latihannya bener.
Di rupiah cepat hingga 20% jika dibandingkan 3 bulan sebelumnya.
Sama sekali tidak menjamin. Bahwa itu membantu, ya.
Lalu yang timbul sekedar sentimen, bukan argumen tuh.
Tapi kalau misalnya nggak jadi dalam satu menit itu kayaknya langsung waduh waduh waduh, gimana nih.
Pada data misalkan profil warga negara.
Dan ini juga selaras dengan hasil rakor kemarin dengan 13 kementerian lembaga yang dikoordinator oleh BNPB.
Itu sebagai suatu alasan yang penting.
Keputusan terkait perpanjangan kontrak Sintayong akan diputuskan pertengahan tahun ini.
Yaitu dengan membuat sistem pencadangan seluruh data parpol yang ada dalam Sipol.
Baik, artinya sebetulnya masalah penerimaan atau
Itu views-nya memang iya jelas, tapi memang.
Jadi memang nggak inilah.
Sup kerang yang creamy disajikan bersama potongan kentang dan wortel.
Jadi ada hukumnya. Sekali data bocor.
Adalah termasuk dalam HPL 1 Gelora.
Dimiliki oleh pegawai OJK.
Tapi ada hal lain yang perlu lebih strategis nggak sih membahas ini?
Membebani dunia usaha seperti biaya pengamanan.
Kita langsung masukkan aja nih roti yang udah ada lubangnya ini.
Nah, itu yang penting.
Satu rangkaian kereta api generasi baru ini memiliki 8 kereta atau gerbong.
Enggak. Itu gue udah SMA, udah selesai.
Jadi kepercayaan publik itu sangat baik.
Nahla Jovial, program manajer Yayasan Lentera Anak Indonesia, memiliki dugaan.
Oke, baik. Saya akan konfirmasi kalau gitu ke Bang Doli.
Kalau sekarang belum sih, belum ada proyek, tapi pas DBL hampir 1.000 lebih.
Memang bisa tinggal dibeli dan diberikan kepada.

Dan itu sangat mengecewakan kami para pekerja buruh di situasi yang kondisi ekonomi buruh saat ini sedang tidak baik-baik saja gitu ya.
Di mana nanti dapat dipotong secara langsung juga.
Ini menjadi salah satu hal yang memang dicari oleh warga.
Ketika kemudian di sekelilingnya.
Tamu undangan wajib menjaga ketertiban.
Saya yakin kebenaran itu akan terbuka.
Enggak, itu 2003. Itu Budi masuk.
Tapi kalau dari mekanisme.
Sekarang Coach Andro itu pelatihnya UPH College.
Ada dua jenis sate lainnya, yaitu sate ayam dan sate daging sapi.
Yang telah dibentuk oleh pemerintah.
Jika biasanya pancake atau panekuk identik dengan bentuk bulat,
Lu gimana gitu ya. Karena kan kalau.
Tarifnya hanya Rp30.000 saja.
Pusat informasi, serta bangunan pondok bagi ranger, pemandu, dan peneliti.
Jadi pemilih itu walaupun sudah memilih lewat pos, tapi suka ada yang datang di hari H.
Masyarakat sipil, jurnalis, akademisi itu.
Kita lihat dari kawasan Asia Tenggara ada Singapura yang mulai memperketat pintu masuk.
Gitu. Soalnya kalau anak sekarang kan ada yang nggak mau ya belajar tentang tari tradisional.
Copy data dari server kita, tapi waktu di copy keluar itu dienkripsi. Tapi saya pikir kalau dari intelijen akan memiliki lebih banyak alat dari yang saya tahu gitu, dan mereka bisa mengamankan dengan lebih baik.
Itu udah kan saya kelas 2 saya udah join sama Aspak.
Nah, Mas Rajiv, ini Lebaran tinggal beberapa hari lagi. Kalau di Indonesia warganya dilarang untuk mudik.
Berdasarkan laporan dari Nafas, salah satu aplikasi pengukur kualitas udara sepanjang 2020.
Atau tiga center atau tiga masjid.
Oh, Abi sekarang udah KU 14 berarti ya kak ya?
Itu belum ditemukan tengahnya tuh.
Pak Fajar, sebagai peneliti budaya fan sepak bola,
Dengan tentu kebutuhan sekian.
Ya. Ketahuan ya umurnya jadinya.
Setelah melayani pembeli dan menyiapkan menu sate jando ini,
Biasanya kalau ketika pelaku itu melawan petugas, itu baru kita persiapan.
Iya, berjasa gitu, udah meninggal.
Atau biaya perizinan dan lain sebagainya diberikan keringanan.
Apa sih namanya dulu? Apa shell drill ya?
Untuk membuktikan apakah betul dalil dalil yang diajukan oleh pemohon itu terbukti atau tidak.
Dan harapan bersama tentu kebocoran data.
Justru total ada tiga puisi.
Lu dari kecil gimana sih basic keluarga lu ya.
Revisi harus dilakukan lebih rinci dengan fokus pencegahan tumbuhnya perokok remaja.
Anak-anak peserta tari pun antusias dan fokus pada instruksi Valentine.
Bahkan pernah molor dari deadline.
Di dua hari yang di weekend tersebut.
Harga menjadi terlalu tinggi dan.
Jika sudah tersambung, pengguna KRL atau Transjakarta bisa berpindah moda dengan mudah.
Nah, ini adalah kunci terakhirnya.
Nah, pertama SAP-nya tadi kita udah lihat ya, itu seperti gel-gel.
Ini tinggal apa dulu, Chef, yang akan kita lakukan?
Dulu Kalila ya, pada pindah ke Garuda ya.
Menuju kepada menghilangkan kemiskinan.
Semenjak pandemi kemarin gue balik langsung ke Bali.
Yang menandakan kalau ini sedang direkam, jadi nggak perlu khawatir lagi.
Nah, pelaku bisa approach korban pura-pura.
Beberapa warung menjual berbagai hidangan laut secara kiloan seperti ikan, kerang, cumi, dan juga udang.
Karena bagaimana tidak, pemerintah baru saja menambah pagu alokasi pinjaman luar negeri untuk belanja alutsista Kementerian Pertahanan periode 2022.
Siapa yang bisa menghindar ya?
Saya sarankan berikanlah kepada milenial. Mereka mengerti kok, mereka tahu gitu loh.
Supaya hoaxnya nggak terjadi, ya pastikan bahwa informasi dibuka.
Tragedi Kanjuruhan menggelar rapat perdana di kantor Kemenko Polhukam.
Sebenarnya tantangan terbesar gitu ya bagi OJK untuk menjalankan wewenang sebagai penyidik tunggal ini apa sih, Pak?
Nggak ada itu kata tukar menukar, nggak ada.
Kalau mendatangkan KRL bekas yang memang kan pasti akan perlu banyak yang harus direhabilitasi atau diremajakan.
Tapi ini sebelum kita ngomongin awal karir dulu, lu rencana ke Jakarta kapan, Dok?
Emang baik, tetapi kalau dibilang saya ada nggak pertemuan dengan Cak Imin?
Tapi kalau dilihat dari sisi partai, menduga-duga ya.
Pak Sandi, tadi keluhan dari dua pelaku bisnis hiburan.
Bagi pelaku perjalanan yang berada di Indonesia.
Pembiayaan itu belum ada undang-undangnya.
Asisten instruktur VAR PSSI Fahrizal Tahar menyatakan siap untuk memasang VAR di 4 stadion kontestan Championship Series.
Dan kalau kita lihat juga apakah benar teknologi helikopter yang ditumpangi oleh Raisi ini sudah usang?
Kembali konteksnya itu jangan dilihat semua politik gitu.
Di sebelahnya itu seperti ada nakas gitu ya.
Loh, yang saya bahas itu adalah yang substansial.
Kecuali kita bisa mempertemukan ya Rusia, Ukraine dan juga katakanlah.
Sehingga kita berharap bahwa dalam proses pemulihan rehabilitasi ini.
Sekarang karena Presiden Yoon Suk Yeol itu datang dari People Power Party.
Jadi gue ngerasa kayak gue lebih tertantang untuk di Satya Wacana.
Nah, kalau itu sudah clear ya, karena izin.
Tapi satu hal yang pasti, dia tarikannya itu.
aktivis penanggulangan bencana, para pendamping di lapangan.
Prinsip-prinsip pengelolaan data ini dijalankan dengan baik atau tidak.
Nah, saya sekarang kan udah ditutup nih.
Nah, itu kan latihan yang buat TPS.
Fosil-fosil ini diperkirakan berumur 66 juta tahun.
Kampanye di lingkungan pendidikan ya.
Jadi yaudah manggilnya Batam Batam yaudah.
Artinya maksudnya memberikan dukungan yang positif.
Jadi teman-teman yang bagian dari kampus ke rumah dan kita masak bareng-bareng dan ada kita dibuka puasa dan kita makan sahur sama-sama barusan begitu.
Itu jadi ini sih sebenarnya.
Paling tidak dalam satu tahun itu masing-masing anggota ini bisa menghemat sekitar Rp960.000.
Waalaikumsalam. Saya ingin ke Prof Susi terlebih dahulu.
Melalui dekarbonisasi beberapa program menuju energi bersih.
Iya, iya. Dok, tapi lu di SMA kan ya lu udah tau lah lu superior banget di SMA lu.
Suatu impian yang pasti semua pemain basket.
Berdasarkan usulan dari kepala desa atau pejabat setingkat.
Sesuai ketetapan harga eceran tertinggi.
Nah, gue waktu kecil mikirnya kayak nama anjing, nggak suka kan.
Enok mengaku meski kawasannya menerima sampah anorganik,
Jadi udahlah gue putusin untuk.
Dari lebih dari satu pemberi kerja.
jadi kalau proses itu kita tidak bisa membeli security tidak bisa menjamin bahwa hari ini aman besok masih aman lusa pasti aman kenapa
Nah, apakah nanti pembelian dari Jepang bisa lebih, pembelian impor baru.
Nggak ada kepikiran untuk main di luar. Lebih ingin meningkatkan basket Indonesia doang.
Oleh karena itu, pemanggilan keempat menteri ini adalah dalam rangka untuk memperdalam dalil-dalil yang disampaikan oleh para pemohon.
Atau kemudian mengakui itu tadi itu menjadi masalah utama ya.
Makanya benar-benar kita serius.
Tata kelola pertandingan sepak bola di Indonesia.
ritarama yulis menyatakan tauge mengandung vitamin e dan vitamin c yang bermanfaat untuk menangkal radikal bebas
Karena kalau berdasarkan pengalaman yang periode-periode sebelumnya,
Kepada seluruh rakyat Indonesia.
Supaya bisa disantap dalam keadaan hangat.
Kan zaman SBY itu saya mondar mandir biasa aja.
Tinggal sisa 5 detik, open shot.
Kita membutuhkan beberapa ya.
Atau bahkan ingin ada di subway ala aespa dalam lagu Black Mamba?
Sukses terus Kak ya. Stoknya sama juga.
Kalau tantangan dari segi kolaborasi dengan penegak hukum nih ada nggak sih, Pak?
Koriko, terus tahun 2000 kakak kan.
Pasti lah, itu kenceng lah.
Pastikan stok sate cukup ya.
Mulai latihan hari pertama, buset.
Kalau misalnya nanti ya.
Jadi ya kita tinggal nunggu aja sih.
Yang satunya itu kakaknya 4,5 tahun.
Itu selama di Indonesia kemarin itu.
Jadi ini yang sangat menarik adalah bahwa hasil pengawasan ini justru sangat komplit ya.
Terus ada juga baking soda, garam, dan jeruk nipis.
Sebagai pernyataan kami pada kesempatan ini.
Dan itu berarti Coach Matt kan udah lama banget nih di UPH.
Wah, nama-nama juga udah keluar waktu itu.
Yang mengalami sakit dan harus dirawat di rumah sakit.
Satrio Adi, Yudhistira Satria, Jakarta.
Analisis pelaksanaan itu ya baik dari sisi servis.
Kan? Zamannya. Iya, pertama kali.
Dan follow semua sosial media CNN Indonesia untuk dapetin informasi terbaru soal episode Manihani.
Kalau kita perlu campaign, misalnya kalau ada promo or new menu.
Nanti kalau lu udah jago pasti dia ngelirik lu lah digituin.
Yang penting adalah bagaimana kemudian verifikasi.
Inilah sebabnya mengapa penciuman anjing jauh lebih tajam dibandingkan dengan manusia.
Oleh karena itu maka proses untuk terus mengidentifikasi.
Dok, tapi respon keluarga gimana, Dok? Tadi belum beres jelasin nih, Dok. Iya, iya, dia enak.
Jadi bukan ide jualan, ide membuat orang lain itu atau siapa saja itu menikmati.
Meskipun demikian memang tidak secara spesifik isu itu muncul dalam katakanlah tiga ya.
Sebenarnya itu awal-awal tuh mungkin ada salah persepsi.
Pastikan tetap berhati-hati ketika mengangkat satenya ya.
Iya, gue juga nggak tahu kenapa. Maksudnya ya nyambung-nyambung aja gitu kalau sama mereka, nggak ada yang kayak, wah angkatan gue bercandanya begini.
Ketika saya kunjungan ke sana dan saya tanya,
Keputusan dia aja sih, nggak beda.
Hingga Senin, Komisi Pemilihan Umum mencatat sebanyak 22 partai politik telah memiliki sipol. Angkatan.
Ini juga terus menembus beberapa titik itu.
Yang terkait perubahan iklim yang berkaitan dengan isu lainnya seperti ketahanan pangan.
Caranya bagaimana untuk membersihkan talenan ini biar kembali seperti baru ya.
Yang pertama adalah DPT atau daftar pemilih tetap.
Baik, baik. Ada waktu 7 hari tanggap darurat.
Tetapi juga terintegrasi dengan moda lain untuk mendukung mobilitas masyarakat kota.
Jadi pintu KJRI itu akan tutup jam 7.
Nah, di tanggal 13 ini kita kasih batas waktu.
Nah, setelah season selesai,
Jadi bisa ditarikan juga oleh orang-orang.
Dua negara ini tumbuh dan berkembang dengan ibaratnya dua orang tua yang berbeda.
Jawa Barat Bu Atalia akan maju sebagai wali kota.
Menyatakan sah SK Kepala BPN nomor 165.
Mungkin IBL harus menetapkan minimum salary untuk rookie gitu.
Yang pertama tentu putusan pemerintah melalui PP 51 2023 terkait dengan formula perhitungan UMP 2024 sudah kami prediksi kan.
Tapi yang pasti gue yakin sih apa yang mau dilakukan sama Coach Rajko.
Namun dari informasi yang sudah kami himpun.
Sumut tentu kemarin Mas Bobi hadir.
Dan saat ini sudah bergabung bersama kami melalui Zoom.
Kemudian dapat ini ya nggak apa-apa sih, ini juga sih.
Tentunya ada talenan yang ini saya habis masak kunyitnya susah hilang gitu ya.
Ya, di mana kan waktunya singkat ini.
Karena kandungan kafein dan flavonoid pada kopi bubuk kemasan.
Sampah organik inilah yang diolah dan menghasilkan beberapa produk penyubur tanaman dan sayuran.
Ini juga diklaim aman karena menggunakan kamera.
Kalau angka bicara realistisnya 25% sampai 40%.
Harus ada persoalan yang bisa diselesaikan di wilayah hulu.
Kira-kira menurut Abang dalam 100 hari pertama, apa hal yang presiden terpilih ini harus segera lakukan?
Iya, ospek setengah hari ya udah gue balik.
Mas ya? Boleh. Jangan terlalu mepet, nanti kena tangan. Ah. Iya betul, aku lupa minyaknya kan bakalan meleleh ya.
Jadi kalau kami di rumah sakit swasta,
Warung ini buka jam 6 pagi hingga jam 2 siang hanya di hari kerja saja.
Kita masih akan tunggu nih kira-kira taktik-taktik apa lagi yang dilakukan oleh seorang Erick Thohir.
Maka untuk menghadapi Korut bisa dipastikan juga akan keras gitu.
Dari form shooting dan lain-lain.
Kita lihat dari datanya.
Dan mereka membuka seluruh unek-uneknya.
Karena kita nggak butuh terik matahari.
Bahkan ke 8 besar ya bukan tidak mungkin dia mandatori mendapat kontrak perpanjangan sampai 2025.
Ami lihat kita Indonesian community.
Sungguh memberikan inspirasi bagi saya.
Jadi apa istilahnya, jangan istilahnya apa GR nggak penting.
Saya sudah punya tiket banyak, Ibu.
Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia.
Nah, saat ini juga penyidik OJK sedang melakukan penyelidikan terhadap pinjol ilegal.
Ini dalam rangka mengingatkan kembali Indobuildco.
Karena dengan terbatasnya waktu untuk pemeriksaan.
Ada juga nanti aset keuangan digital termasuk aset kripto.
Ada 4 tema dengan 2 subtema yang jadi topik pembahasan.
Sementara grilled steak sandwich berupa potongan daging sirloin Australia yang dibalut sayuran dan bawang bombay.
Itu apa bisa bikin kakinya cepat rusak, kukunya cepat rusak.
Produk dari Inka sudah bisa mulai laik jalan dan beroperasi.
Mahasiswa atau pekerja yang menilai dirinya tak mampu akan memicu terjadinya distorsi kognitif.
Lebih bagus Jabar kalau menurut Kakak Cio.
Nanti panitia pelaksana itu harus memberitahukan kepada penonton.
Tetap aktif. Abang masih aktif nulis, tetap jurnal gitu-gitu?
Tapi justru ke negara negara lain yang menjadi pesaing kita.
Karena salah satunya tugas kelompok.
Sempet apa zaman dulu ada SMA Ragunan ya buat atlet ya.
Jadi ditawarin di Perbanas.
Iya, jadi kadang ada yang keluar, ada yang masuk lagi.
Tidak kurang dari 3,9 triliun rupiah.
Enggak ada keluarga.
Jadi tetap mahasiswa menginginkan ada pikiran alternatif.
Sebelum memanfaatkan biogas, warga memasak menggunakan kayu bakar dan berdampak pada
Jadi dia seperti kayu tapi kuat.
Katakanlah 5 sampai 6 kali atau 8 kali.
Ketika ada survei yang baik mengenai saya.
Jadi saya lebih menelusuri memori perempuan ini.
Jadi jangan sampai terpas kita lagi latihan, apalagi pas lagi show, kepanjangan ketutupan matanya.
Eh, tapi lu pas awal awal DBL biasanya kan ini ya agak.
Jadi kita punya nomor sendiri tuh di apa PO Box di Auspos itu.
Hanya duduk di bangku plastik kecil di pinggir trotoar.
Terus pakai sedikit merica.
SEA Games Putri itu kan butuh sparring.
Itu pilihan sih sebenarnya.
Terus dia menutupi apa? Disusun menutupi kesehatan bergambar.
Merauke. Nah kalau di Sulut gimana?
Tapi gue memilih untuk balik lagi ke asal gue.
Prosesnya tuh dari gandum, gandumnya awalnya dari tumbuhan gitu kan, tumbuhan yang hidup banget gitu.
Ini memang menjadi salah satu primadona bagi para ibu-ibu.
Seringkali orang merasa tidak segera dilayani ya. Oh.
Kalau cedera-cedera jari ya itu biasa lah.
Jatuh di awal waktu musim gugur merupakan salah satunya.
Lalu si polisi itu berdiri di atas meja.
Nah, jadi gue lagi fokus-fokus skripsi banget tuh waktu itu.
Kami ingatkan banyak pasal-pasal.
Lalu dicari nomor kontaknya lewat media sosial dan lain-lain.
Apakah undang-undang yang akan mengenakan pajak daerah 40-75% akan diberlakukan atau tidak?
Namun berdampak positif bagi perekonomian negeri ginseng ini.
Diunggah relawan BPBD Kota Denpasar di media sosial.
Dan masyarakat yang merasa teror, mendapatkan teror, intimidasi dari pinjol ilegal, kami sangat mendorong untuk lapor ke kepolisian.
Secara tim emang lebih bagus mana Kak menurut Kak Cio ya?
Aska, Cin, iya Raven. Iya mereka doang kayaknya. Aska, Cin, Raven. Iya kayaknya mereka doang yang nggak main.
Kewajibannya, tapi tidak juga menemukan.
Mas Benny. Sebenarnya begini, ini soal-soal.
Bottom up, mereka berangkat dari akar rumput, mereka bisa melakukan hal-hal yang positif. Contoh misalnya.
Selanjutnya kami akan perkenalkan.
Nah ini Chen, ini kalau ngomongin manajer timnas nanti kita omongin di akhir ya Chen ya.
Di mana usaha-usaha hiburan ini sesuai dengan tentunya kearifan lokal dan ekonomi rakyat setempat.
Tapi kakak mulai ikut klub tuh kapan, Kak? Ikut klub gak di Batam dulu?
Selain itu, setiap kamar disediakan sebuah meja kecil.
Itu jajan pasar itu sudah seambrek ambrek, Ibu.
Itu sesuatu yang wajar terjadi dalam digitalisasi.
Pembagian rice cooker berpotensi meningkatkan konsumsi listrik sekitar 140 gigawatt hour.
Sehingga kawan-kawan buruh kemarin bertemu dengan saya.
Karena Mas Otto juga pernah megang.
Tapi SMP kelas 2 saya udah nombok zaman dulu loh.
Seperti pelanggan lainnya, saya pun ingin mencoba menu yang paling banyak dipesan, yaitu nasi dengan tiga macam sayur.
Dalam sehari, bengkelnya bisa mengerjakan lebih dari 5 dinamo berbagai ukuran.
Apakah jangan-jangan selama ini memang tidak ada langkah antisipasi, langkah penghentian kebocoran?
Termasuk kelengkapan-kelengkapan dari kebutuhan para pengungsi.
Tujuh di antaranya adalah parpol peserta pemilu 2019 yang melampaui parliamentary threshold.
Kan perjanjian dengan Inka untuk pembelian 16 trainset baru.
Republik kita hari ini adalah ketimpangan.
Kita menyaksikan begitu banyak orang punya prinsip.
Jadi emang tapping yang namanya one day trip itu paling menyenangkan.
Seperti komputer, smartphone, maupun smart TV yang terintegrasi dengan jaringan internet.
Nah, nanti tinggal kita lihat surveinya bagus atau tidak.
Walaupun memang ya ini ya agak sedikit sibuk sekarang jadi.

Jadi jadwalnya Senin sama Kamis.
Selain itu, keluarganya harus mengalah karena berbagi listrik berdaya 900 volt ampere.
Pasti mungkin bisa langsung muntah dan bisa meninggal.
Iya, awalnya sparring sama tim Jateng. Oh, awalnya pengen masuk Bandung Utama, nggak pengen.
Jadi misalnya rumah sakit itu tipe C,
Ya, tetapi dengan segala upaya kita meyakinkan FIFA tidak disanksi.
Sekilas, kampung ini tak berbeda dengan kampung pada umumnya.
Nah, buat dapetin warna kayak gini itu ada proses namanya selective breed.
Terus juga ada ICU-nya.
Khususnya sehubungan dengan kebocoran data.
Ya, makasih sampein balik. Enggak lah.
Pokoknya semua tergantung Coach Matt. Oh, ngeliat skillnya emang cocok untuk
Coba mungkin minatnya di bulu tangkis kayak gitu.
Bagaimana kondisi anak anak, khususnya korban anak yang terdampak di sana?
Namun perkembangan pasar VR dan kacamata pintar akan sangat dipengaruhi oleh berbagai faktor termasuk harga. Jadi langsung rekam dari
Nah, salah satu pembantu rektor tuh ada bawahannya lagi.
Tentu ini akan berdampak terhadap makin luasnya areal yang tadinya seharusnya bisa menjadi areal aman sehingga menjadi tidak aman ataupun tertutup.
Untuk memutuskan dengan seadil-adil dan sebaik-baiknya.
Jawaban-jawabannya menarik-menarik ini ya.
Tahukah Anda, untuk istirahat 1 jam di hotel ini,
Jadi mereka banyak orang yang lebih baik lagi yang keluar di Indonesia ini, Mas. Buset.
Kebanyakan masyarakatnya sebagai beban.
Undang-Undang OJK dan Undang-Undang P2SK.
Obat bernama Molnupiravir yang diproduksi oleh produsen obat Merck ini
Jadi ada kemudian hipotesa lain gitu yang bisa kita ambil.
Karena itulah suara-suara rakyat yang kami dengarkan oleh Ganjar Mahfud.
Semua tim punya hak yang sama untuk memilih setiap pemain.
Bener. Berarti ngerasain ini lah kak ya.
Maka perlu diganjal dulu dengan 3 rangkaian kereta baru.
Mulai SMP kelas itu dari SMP kelas 2 atau kelas 3 kan gue udah dipegang sama Wista kan.
Sehingga kekentalannya atau viskositasnya itu bisa berkurang, ya, menurun.
Dan saat ini dinaikkan menjadi 10.000 ringgit atau 34 juta rupiah jika kita terbukti melanggar SOP dan melanggar aturan yang diberlakukan selama perintah kawalan pergerakan.
Nah, tapi biasanya tuh ada problem yang kadang ibu-ibu bikin pusing gitu ya.
Dan kemarin kita role play itu satu orang bisa makan waktu kita 5 menit.
Beberapa hari yang lalu yang sangat sangat terpaksa.
Karen kan Karen hitungannya Jakarta dong.
Ditandai dengan mereka memiliki ADART.
Ini tidak saja untuk kebutuhan komunikasi, internet dan sebagainya, tapi juga untuk masalah command dan kontrol di persenjataan di militer.
Kak, tapi kalau ngomongin Aspak 11 tahun kan sebenarnya.
Baik sustainability dalam ekonomi ataupun dalam budaya juga, Ibu.
Bosworth Ya, masih ingat.
Ketiga material tersebut adalah plastik, SAP atau polimer penyerap super, dan fiber atau serat.
Dan sebelum menjawab pertanyaan Anda terkait dengan bagaimana apakah sudah ada tokoh yang datang.
Hingga membantu tim SAR di tengah bencana alam.
Tapi kalau seluruh rumah sakit pasti itu tidak akan mampu.
Bisa menggunakan pencahayaan outdoor.
Nah, ketahuannya setelah ada pengawas kita masuk dan ditemukan ada pelanggaran itu.
Nah, ini masalahnya kan sebetulnya seharusnya yang dilakukan oleh pemerintah.
Nah, selective breed lagi, jadi muncul warna yang lebih hitam lagi, lebih pekat lagi.
Itu jujur it affect me as a person seperti itu ya.
Pertanyaan yang paling mendasar, dari mana Indobuildco mendapatkan sertifikat hak guna bangunan?
Biar kita semuanya nggak gelisah.
Nah, Dewan Pengupahan Kota Kabupaten itu merekomendasikan angka nih, Mas Yuda.
Nah, angka 50% itu adalah angka kompromi, quote and quote.
Kalau yang di bank sampah itu mereka membutuhkan pemanasan, kita dalam konsep kita itu sebagai energi mereka.
Nah, ini yang nanti akan saya kira dibicarakan, apalagi kami bagian dari Koalisi Indonesia Maju.
Leopard gecko bukanlah hewan asli Indonesia.
Jumlah warga Muslim di Rusia merupakan yang terbesar di Eropa.
Maka saya memang harus sangat detail sekali.
Saya kira 15 aja susah dicapai.
2016 sebenarnya Papen udah lebih, sebenarnya Papen masuknya lebih duluan dari gue kan.
Betul, dan itu bisa dipakai nanti saat menari flash mob. Ya.
Selamat pagi, terima kasih.
Seluruh peserta BPJS akan menerima satu jenis layanan rawat inap.
Tahu apa tuh sodet.
Nah, apa sih momen-momen yang kemudian paling dikangenin dari Good Morning?
Lalu kemudian menyajikan data terpilah inilah yang terus kami koordinasikan di lapangan.
Artinya setiap orang boleh berpindah-pindah tempat.
Kami memanggil pihak manajemen dan melakukan evaluasi.
Nah, sekarang kita konteks masalah sosial media.
Dan itu salah satu dari dua nama itu ada di satu nama itu ada di dua tempat.
Dikutip dari CNN, penyebab kecelakaan diduga masalah suku cadang selain cuaca buruk dan juga delegasi tingkat tinggi tengah.
Iya. Itu berarti Kak Cio pertama kali ketemu Ko Riki atau sebelumnya udah pernah waktu di event-event sebelumnya?
Tapi karena memang faktor infrastruktur.
Filipina. Tapi sebenarnya sih.
Kini memiliki banyak variasi seperti hakau, kuotie, dan olahan pangsit lainnya.
Nah, kita tim independen ini perlu kita apresiasi.
Ketika para empat menteri itu hadir.
Nah, itu yang kita lihat di beberapa hari terakhir ini.
Misalkan ada yang sakit atau kasus-kasus yang memang tidak bisa ditolerir dan harus melewati negeri.
Sajian ini semakin menarik dengan tambahan aneka jenis topping seperti potongan buah mangga, sereal, serta biskuit.
Tidak ada yang absolut baik, absolut jelek.
Saya coba riset inovasi, misalkan waktu itu saya coba bubur ketan hitamnya pakai topping.
Karena ini memang apa yang terjadi ketika seseorang mengalami.
Tinggal datang ke game, rekam, upload.
SMP kelas 2 atau kelas 3 gitu, gue lupa.
Ada asumsi-asumsi mampu nggak nih seorang Erick Thohir?
Soalnya di TO-nya kayak katanya sih banyak yang tahu nama gua gitu. Parah. Jadi kayak
Cuman Otto kayaknya extend. Otto.
PT Pertamina melalui anak usahanya keroyokan melakukan transisi energi.
Di jembatan saat ini saya berada, dahulu sempat terkenal dengan salah satu legenda urban mistisnya.
Kalau memang pengawasan kontrol ini sudah berjalan.
Yang kedua adalah untuk meningkatkan kapasitas angkut bagi masyarakat, karena kan sekarang sudah kembali akan mendekati 1 juta penumpang per hari.
Mengingat tadi kalau kita lihat variabelnya adalah inflasi, pertumbuhan ekonomi.
Air sudah tidak tertampung lagi ya.
Sebetulnya karena lebih kepada tahun ini.
Dapat slot main itu tuh wow, seru banget menurut saya ya.
Transformasi sepak bola, dan juga perbaikan 22 stadium dengan senilai 1,9 triliun.
Waktu itu apa nasionalnya. Waktu itu masih ada Kaleb, ada Yanuar di ITHB.
Sapi adalah simbolis dari Kabupaten Boyolali.
Nah, level kedua saya kira adalah komitmen bersama.
Mulai dari harta, lalu juga ada objek pajak, objek non pajak seperti atau sebagaimana yang tertuang dalam perundang-undangan perpajakan.
Ini ada kepekaan dari kecil lah.
Hal ini dapat memperbaiki rambut yang kusam menjadi lebih halus dan berkilau.
Cuma kalau Koriki tuh biasanya nggak jelas sih siapa satu siapa dua. Kadang gue sama Jan dipasangin.
Iya, terakhir di Prawira kan sempet.
Tapi ya Pak Tongam, dengan peran baru ini sebenarnya dengan kasus-kasusnya juga banyak gitu ya.
Pengamanan datanya harus dikelola kalau bisa oleh institusi yang bersangkutan dan orangnya harus.
Sekarang kita coba makan bunganya aja.
Bapak Haji Prabowo Subianto.
Penjelasannya normatif saja, formalistik saja.
Emang saya yang ngelakuin sendiri ya.
Ya idealnya tuh kalau handphone tuh outdoor, tapi handphone sekarang tuh untuk indoor pun juga bisa.
Tapi yang paling penting, ini dia sajian kita hari ini di Morning Tips.
Maka ketika Presiden Moon Jae-in menjabat, nilai-nilai humanislah yang dikedepankan.
Terus tahun kedua anaknya dikawinin, yang sesama hitam itu dikawinin terus.
Mayoritas pasien menjalani isolasi mandiri dan mendapatkan obat-obatan melalui telemedicine.
Dan dalam rangka menjalankan fungsi-fungsi tersebut.
Yang pertama adalah yakinkan pada investor asing bahwa dia bisa layak untuk dapat investasi lagi.
Ini kalau misalnya dengan Arab Saudi sendiri.
HP saja. Namun ya gitu, biasanya sih ada aja ya kurangnya, mulai dari komposisinya, pencahayaannya.
Umumnya kelihatan orang kalau orang awam yang nggak ngerti.
Nanti saya ketemu Pak Prabowo, bicara lagi.
Kita tahu Pak Erlangga bagian daripada koalisi Indonesia Maju.
Dibanding Marcel Bonfi untuk tembak rasio.
Bicara pendidikan, jauh dari kota, terpencil, masa depan jadi suram.
Dan mereka sendiri sudah kita atur sehingga memperlancar antriannya tersebut, Pak, Bu.
Mereka mau main di Liga 5 mahasiswa juga gue.
Karena memang pelayanan kesehatan itu kan menurut Undang-Undang SJSN harus ditingkatkan terus.
Jadi ketika mengaduknya ini pastikan harus mengaduk sampai bagian terbawahnya.
Itu seperti di Tangerang itu.
Bisa gue Andre Jaren Kram gitu.
Dan situasi terkini pemakaman akan dilakukan pada Kamis mendatang begitu ya.
Nah, itu sebenarnya memang mengkhawatirkan.
Karena tentu dari rapat tadi jam 8.
Dan itu saya kira juga.
Gangguan fungsi hati, masalah imunitas tubuh, hingga penyakit kanker.
Puji menambahkan, Kota Bandung memiliki permasalahan kemacetan cukup tinggi yang juga cukup dominan menyumbang tingkat polusi.
Untuk gas alam ini ada sebanyak 900 triliun kaki kubik.
Wang bahkan mendatangkan sekitar 50 kg udang galah dan udang tiger khusus didatangkan dari Kalimantan.
Nah, kita coba dan inilah hasilnya. Kita punya ininya, punya prototipenya.
Waktu itu kita alhamdulillah juga menjadi pemenang nomor satu.
Mereka mengatakan pendapatan dari sistem non kelas itu.
Iya, awal-awal pas masih ada Coke, masih ada Valdo gitu-gitu. Masih lengkap.
Supaya perkara-perkara yang ada di OJK ini bisa segera selesai.
Tapi apakah ada partisipasi?
Kami hitung secara detail dan muncul angka 15% yang notabene angka kompromi.
Iya, namanya yang disebut-sebut mulu bikin patah hati.
Sangat ngebantu lah orang-orang kecil gitu.
Lu kerja itu udah sebagai.
Ini sudah tidak mungkin pengadaan dalam negeri.
Kita nggak bisa memberikan jaminan bahwa setiap nasabah kita akan dapat limit 80 juta.
Ada berbagai macam formasi tadi kan, ada yang kemudian.
Fact politics, what the fact politics.
Mungkin ini juga kebiasaan di luar Indonesia ya.
Dari tanggal 13 sampai 16 Desember, artinya dari 4 hari pementasan. Bagaimana mungkin pendapat atau testimoni bagi orang-orang yang menonton? Bagaimana, what's their
Ini yang bener aslinya asli mana ini? Banyak bener nih.
Yang paling kuat apa sih? Kaki ya. Iya.
Ini ya, jumlah kasus COVID-19 yang tinggi di bulan Juli membuat Indonesia ditakuti.
Di luar hiruk pikuk pencapresan.
Jadi kalau dilakukan oleh influencer.
Kalau itu semua sudah baik, Bapak Ibu,
Kalau gue sih kagok ya, maksudnya kalau blip test awal-awal tuh gue capek banget tuh. Lu gimana pas blip test tuh?
Apakah lebih mahal dari Inka atau tidak?
Ada beberapa opsi untuk beristirahat di rest area kilometer 50.
Semestinya akan lebih efisien ketimbang kereta api.
Itu ada sebesar 213 miliar barel.
Selama ini warga di sekitar sini.
Kalau satu kereta bekas itu nilainya sekitar 1,6 miliar.
MyStage merupakan satu-satunya XR Studio di Korea Selatan.
Sebut saja Iqbal Kurniadi ya.
Dimulai saat Bapak berbicara. Silakan.
Apakah beli baru dari Jepang itu nilainya 20 miliar per kereta.
Namun memang sudah diluruskan.
Ini kesadaran pengelolaan data yang baik di negara kita memang perlu untuk dilakukan dengan baik lah.
Salah satu alternatif terdekat dan tercepat adalah tempat seperti ini.
Baru ya, baru 3 tahun ya kalau nggak salah di UPH itu.
Menjadi pengusaha sate jando?
Ke harga eceran tertinggi itu dan selisih harga dibayar oleh BPDP.
Maksudnya pemilihan pertama langsung di luar negeri gitu.
Penyediaan benih bibit unggulnya harus cocok sesuai dengan daerahnya.
Kita langsung aja nanti akan panggang di sini pemirsa.
Mundur sedikit ke belakang, tempat yang dulunya rawa ini rupanya sudah menjadi tujuan berlibur pada abad ke-18.
Jantung terarah, oksigen cukup itu otot.
Udah, di SMA gue udah.
Itu dikirimnya ke satu tempat, ke mana gitu, atau mereka dikirimnya bagaimana untuk pengirimannya? Apa
Jadi itu sesuatu yang wajar.
Tapi anjing khusus kemampuan mendeteksi.
It affect me ya. Ini kita membicarakan tentang
Sekilas, kereta api generasi baru ini sama seperti kereta api stainless steel sebelumnya.
Menu tersebut adalah racikan espresso, maple, dan corn syrup.
Kami tidak ingin Madura United ini kan berjuang.
Terhadap semua stadion di Indonesia.
Untuk itu, KPI meminta pemerintah membuat kebijakan mandatori alokasi minyak kelapa sawit.
Alhamdulillah kami juga dari hasil tanaman itu bisa membagikan ke warga.
Kalau latihan yang pos itu apa aja?
Habis itu ya udah mereka sediain tiket pesawat.
Jadi sekarang luar biasa.
Cuman ya dimaklumi aja karena kita masih.
Kami bekerja sama dengan aparatur di Pemda maupun di kepolisian untuk turun tangan.
Kayak gini gini ya. Karena gue dari anak SD.
Sebenarnya pada kadar yang memang disyaratkan.
Jadi memang ketika muncul hasil UMP 2024 tadi malam sampai kemarin pagi ini juga.
Dan sekali lagi angka yang dihitung tadi saya sampaikan nggak transparansi, betul-betul nggak transparansi.
Bagaimana Megawati Soekarno Putri ini mengundang para tamu keluarga.
Kita bicara bahwa surveinya menunjukkan elektabilitas Erick Thohir tinggi gitu.
Itu udah dicatat sama Jaya Suprana.
Dalam rangka strategi transformasi bangsa.
Benar sekali bahwa setelah tadi pagi Presiden Jokowi sempat melaksanakan salat Id.
Isu lingkungan yang bakal diangkat Cawapres nomor urut 1 Cak Imin. Selamat pagi, relawan.
Baik, Ibu Mira Sumirat, Presiden Asosiasi Serikat Pekerja Indonesia.
Bagus atau misalnya pas lu masuk baru bagus?
Yang akan dipaparkan para ketiga kandidat.
Di mana akhir Desember 2023, pengelolaan anggaran peremajaan dari modernisasi alat utama sistem pertahanan atau alutsista ini menjadi sorotan.
Pembelian tiket konser menggunakan pinjaman online bukanlah sebuah solusi.
Dan itu proses ini dilalui oleh kotoran sapi tadi dari hemiselulosa, selulosa menjadi karbohidrat.
Air purifier ada dua di sini aspeknya.
Artinya ini bukan angka-angka yang berdasarkan betul-betul realistis tadi yang saya sampaikan.
Nah, kalau cerita lucu sih sebenarnya saya ingat.
Fokusnya akan berpindah begitu ya pada kemudian Pilwalkot ya?
Peringkat papan tengah. Tapi itu sebenarnya challenging-nya adalah
Calon pemegang rekor muri dengan laporan polisi terbanyak kayaknya nih.
Berarti pertanyaannya akan saya lemparkan ke Bang Doli begitu.
Tapi di Satya Wacana sendiri Kak, sejauh ini nyaman atau gimana? Terpaksakah enggak atau gimana?
Sedangkan Musa Rajekshah yang juga Ketua DPD Partai Golkar Sumut diberikan mandat sebagai bakal calon wakil gubernur.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Untuk segera mengosongkan tanah tersebut.
Kemampuan tinggi, kesempatan tidak ada.
Sampai kakak pensiun 2016 aja istilahnya.
Ya, debat kelima ini merupakan debat terakhir.
Karena dorongan di domestik itu juga.
Kan kalau di absen dulu ya ada urut kan absen tuh dari nomor 1 kan pasti A ini dulu ya, A habis itu B gitu.
Di media juga sudah banyak diliput ya mengenai posisi hukumnya.
Jadi makanya tetap diadain TPS Pos.
Namun untuk menjaga momentum kebangkitan ini tentunya butuh suasana dan iklim yang kondusif.
Dari surat keterangan seperti GBK yang mengeluarkan sampai dengan
Itu sebabnya hari ini kami buat spanduk deklarasi.
Sejak dimulai tahun 2022 lalu, saat ini terdapat lebih dari 400 sekolah lansia yang dimotori oleh BKKBN.
Si kainnya itu kita keringkan.
Justru masyarakat menjadi bingung begitu, karena mereka berpikir saya akan maju menjadi wali kota.
Prof Susi, kita mengetahui bahwa nama Presiden Joko Widodo sangat sering disebut dalam isu sengketa Pilpres ini.
Salah satu proyek strategis kita.
Yang berbeda hanya bentuknya, tapi rasanya sama-sama pedas.
Apalagi kalau di lapangan ketemu ini orang.
Dari peralihan dari penggunaan gas LPG ke listrik.
Eh, tapi gue gak tau deh, si Vincent mungkin tau kali ya.
Oh, tahun kemarin gue kalau nggak salah 140.
Tentang penyediaan alat memasak berbasis listrik AML bagi rumah tangga.
Sate juga harus disiapkan ya.
Di CNN Indonesia Connected. Begitu Pak Fajar, pelatih Arema ini mengatakan
Ini nampaknya tarik menarik gitu.
Kenali pikiran dan perasaan diri tentang tugas, barulah berusaha untuk menerimanya. Kanza Tamarindora, Didin Iswandani, Surabaya.
Konten pamer saldo dan kemewahan seperti ini.
Nah, mungkin negara lain akan mengangkatnya.
Karena harga beras di Indonesia itu salah satu yang paling tinggi. Nah.
Undang-undang subversi biasanya itu diskusi ini.
Bahwa FIFA akan membantu pendanaan training center.
Maksudnya hasil tes akademik atau dari basketnya juga?
Jadi udah melalui segala macam tapping gitu ya.
Yaitu pelatihan, pemasaran, dan permodalan.
Nah, ini kan kita ini sistem pemerintahan presidensil gitu.
Bukan sesuatu yang bisa seenaknya diperlakukan.
Kita lihat kemarin ada tagihan lagi-lagi
Memberikan status sanksi yang begitu ketat kepada tempat-tempat pelaksanaan perniagaan seperti bazar Ramadan dan sebagainya.
Yang satu tentu yang sudah menjadi.
Ya kalau mau kerjasama ya kita ikut tender.
Wah, karena chemistry kami belum terjalin.
Jadi kita juga saat ini sedang melakukan penyelidikan mengenai perintah tertulis yang sudah berakhir tanggalnya itu bulan September yang lalu.
Kalau gimana-gimana, ya nantilah. Nanti Tuhan yang ngatur.
Lebih ke mentoring sih menurut saya sih.
Supaya nanti per 1 Juli saat tentunya kelas rawat inap standar ini menjadi suatu yang harus dilakukan oleh seluruh fasilitas pelayanan kesehatan yang memberikan rawat inap.
Terhadap persoalan Rusia Ukraine dan sebagainya begitu.
Tadi sempat 1-1 dan golnya di babak pertama juga karena kita bagian defense kita atau pertahanan kita agak berapa kali momentumnya hilang.
Tapi kalau dari untuk Sushi Bloomingnya sendiri, itu kita terinspirasi dari flower bouquet awalnya.
pertamina menilai bahwa ekonomi yang terbaik adalah kekuatan energi yang lebih baik
Untuk berpartisipasi dalam berpuasa.
Hingga gaya hidup seperti kebiasaan mewarnai atau mencatok rambut.
Dan tentunya kita rindu juga ya terjadi kemenangan berikutnya.
Bukan hanya karena wahana hiburan yang sudah berdiri sejak 19.
Jadi 100 hari pertama cuma dua hal itu, meyakinkan ada investasi baru masuk supaya ekonomi tumbuh.
Ya, nanti ditungguin aja lah ya Chen ya.
Fernando malam hari ini. Fernando di sana udah jam 10 nih, udah mau jam 10. Oh iya, setengah.
Tadi Pak Nelwan juga sudah menegaskan bahwa kementerian lembaga.
Karena kita bukan pakai kalengan atau bukan apa, kita pakai fresh clam.
Makanan tersaji sesuai dengan konsep yang diusung.
Yang paling penting sebenarnya menurut saya kembali ke hal yang pertama, Mbak, tata kelola.
Kita harus memperbaiki gaji guru.
Nah, itu yang menurut saya dari segi cash flow, income memang perlu disupport.
Udah, gila parah, udah.
Itu tahun pertama Kampung Bakat digagas.
Ini masih soal birokrasi ya.
Dan punya memberikan insentif lebih kepada Partai Golkar.
Salah satunya dengan melarang iklan rokok sama sekali.
Saat pembentukan rangka, gagalnya banyak.
Gimana kalau buat Papen?
Tadi sesuai dengan yang disampaikan oleh Ibu Kepala BMKG.
Agar program biodiesel bisa berkesinambungan.
Nah, langsung aja untuk tahu lebih lengkapnya.
Bank sampah bersinar di Kabupaten Bandung ini merintis solusi pengelolaan dan pemanfaatan.
Semua itu pengen ngerasain apa sih sebenarnya?
Jadi sebenarnya untuk flash mob ini gratis Ibu registrasinya.
Sementara Ketua Kelompok Keahlian Pengelolaan Udara dan Limbah ITB, Profesor Puji Lestari mengatakan,
Buka rekening bank bodong untuk menampung kejahatan-kejahatan kecil.
Tentunya produktivitas kita akan bisa meningkat.
Hari itu pas di make upin.
Kami pastikan kepada para pasien ataupun peserta BPJS.
Atau mesti mikir naik apa nih biar sampai kantor cepet gitu. Itu.
Dengan kelas rawat inap standar ini adalah sebesar 40%.
Nah, Ibu, penampilan IKN atau penggambaran IKN itu sendiri ada atau tidak?
Udah respect kalau nggak salah sih.
Melakukan itu iya, kita tidak memungkiri. Tapi ada pihak lain yang juga melakukan kekerasan itu.
Ke bagian di mana ada yang menjual ayam hidup.
Oke, tunggu seluruh acara di CNN Indonesia.
Di dalam Perpres 59 juga sudah disebutkan.
Kalau kita ngomongin investasi, jatuhnya ke tambang.
Kita dengarkan lagi statement dari Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto.
Mulai dari atas, kemudian ke samping-samping supaya kematangannya merata.

Nah, ruang lain ini kita bikin sebuah wadah di mana tamu itu bisa experience horor, tapi mereka tuh nggak kayak rumah hantu biasanya, di mana mereka harus jalan, harus dikejar-kejar.
Dia prosesnya akan bertumpuk-bertumpuk dan kemudian memicu proses-proses peradangan dalam tubuh dan segala macam.
Jadi saya akan banyak tertawa Ibu nantinya.
Iya ya, tapi lu sempet ikut klub gak sih di sana, Dok? Klub-klub gitu, klub basket gitu?
Ia pun harus memiliki kemampuan berinteraksi yang baik karena pekerjaannya melibatkan profesi lain dalam tim seperti fotografer dan desainer grafis.
Salary cap itu sebenarnya digunakan untuk
Nah, kesempatan ada satu periode lagi sebenarnya banyak juga diinginkan oleh masyarakat Jawa Barat.
Itu masih ya omongan-omongan doang sih kayak.
Kalau tadi ada yang beberapa.
Merintis pemanfaatan sampah popok sebagai material bangunan rumah murah yang tahan gempa.
Yang kami termasuk juga kami berterima kasih kepada media.
Kita harapkan yang terbaik untuk negara kita, Indonesia.
Jadi pada saat penyelidikan dia mengajukan permohonan.
Harusnya mereka orang-orang IT itu lebih pintar daripada orang awam.
Kemudian data nomor induk kependudukan.
Menggoda sekali, pengen makan.
Terus gue ngobrol sama dia, dia bilang katanya
Kemudian juga kewenangan-kewenangan penyidik.
Bahkan zaman Pak Harto tuh kalau kita lagi diskusi politik tuh.
Es pereda rasa haus saat cuaca terik.
Kapan kita harus melepas cadangan kita.
Erick menyebut capaian prestasi timnas di Piala Asia 2023 Qatar akan menjadi salah satu faktor yang mempengaruhi kontrak Shin Tae-yong.
Oh, bukan. Ya nanti aja.
Nah, ini episode ke-12 berarti ya, Chen ya?
Intervensi yang akan dilakukan itu bisa tepat.
Karena kita juga ada MOU, nota kesepakatan dengan Polri mengenai bantuan teknis, taktis, dan penegakan hukum di sektor jasa keuangan.
Akhirnya sudah, ya kalau pencegahan saya setuju.
Dan konyolnya lagi gitu ya, konyolnya lagi, parahnya lagi bahwa ini kan angka UMP ini untuk tahun depan, tahun 2021.
Keluarga sejahtera karena upahnya layak.
Oleh karena itu, membuktikan terstruktur sistematis dan masif itu menjadi sangat sulit.
Buat ganti pengurus udah.
Terus di sini tampilan si pancake-nya itu beda dari pancake yang lain karena dia dibentuk kayak mangkok gitu.
Nah, itu dia tuh.
dari jogja utara kita berkeser ke pusat kota yogyakarta tepatnya di kawasan kota baru
Nah, terus nih juga ada sosis yang kemudian udah dipotong dadu.
Yang kedua, harus ada dampak negatif.
Dua kali yang isi 44-nya dua kali gitu. Jadi 88 satu bulan.
Kalau dampak ke nilai itu pasti ya.
Lulusan SMA kita akan beri beasiswa.
Kasus aktif terbanyak terjadi di Surabaya, Sidoarjo, dan Malang.
Hasil panen ada romaine, ada pakcoy, ada kangkung, itu yang utamanya.
Kalaulah kemudian ini bisa berjalan dengan baik.
Pasalnya, Bandung adalah basin atau kawasan yang dikelilingi pegunungan seperti mangkuk.
Iya, seperti itulah gue kayaknya.
194 PT sudah dilaporkan.
Tetapi bagi mereka yang berpenghasilan rendah.
Sedangkan istrinya Atalia Praratya digadang-gadang akan diajukan untuk maju sebagai calon wali kota Bandung.
Telkom memang dari dulu juga udah jualan.
Itu semua kan rate-nya sama, cuma ada yang keluar dari kantong sendiri.
Yang diketahui oleh semua orang Indonesia.
Yang katanya bisa menyaring udara dan membuat kualitas udara itu lebih baik.
Kasian lah ngeliatin pemain-pemain ini latihan sehari 2 kali.
Dan memanfaatkan teknologi imersif yang membuat seakan-akan berada di hutan hujan Indonesia.
Bahkan ada yang lebih dari 10 nama.
Tapi entah kenapa sama beberapa anchor-anchornya.
Bagi saya. Tapi tentu kalau Kang Emil di Jawa Barat, kan saya untuk maju ke wali kota menjadi sedikit begitu.
Mewujudkan bangsa yang sehat, yang cerdas, yang sejahtera, berbudaya, dan bersatu.
Seru sih, rame banget, nggak expect.
Seporsi penuh seperti ini dihargai Rp21.000.
Tapi kalau menunda pekerjaannya sudah menjadi kebiasaan,
Diawali dengan memilah sampah popok sekali pakai.
Warga Muslim di kota Moskow bukan hanya berasal dari Rusia.
Lalu kalau kita bicara Pak Muhajir, bagian ya mohon maaf unsur dari Ormas Muhammadiyah.
Seperti misalnya tak memakai helm atau melanggar marka.
Oh iya. Nah, kalau sekarang kan ruang perawatan.
Yang saat ini berasal dari penyidik Polri dan penyidik PPNS.
Kedua, ketika mendapati tugas, jangan langsung bereaksi.
Bisa, bisa Mbak, bisa mendengarkan dengan baik.
Karena memang di luar ada empat panggung, mungkin perkiraan seperti itu.
Terkait dengan apakah warga boleh masuk dengan ketentuan tertentu begitu.
Kan mereka juga masih baru-baru juga. Jadi memang ya.
Mengatakan prokrastinasi kebanyakan dialami oleh mahasiswa dan juga pekerja.
Dengan apa namanya penghasilannya.
Banyak akhirnya dosen kritis dipecat.
Akibat lalainya menyebabkan orang lain luka-luka.
Wah, gue nggak biasa nih, gue bisa tinggal di Jakarta, di kota besar.
Seperti teman-teman Aremania.
Terus warna-warni juga, jadi warnanya ada banyak.
Namun terkait dengan hidangannya memang tidak dibuka secara informasinya secara khusus begitu.
Popok yang terkumpul kemudian dibuat menjadi pot oleh Wisnu dan kelompoknya.
Dustin merasa kualitas udara di rumahnya semakin membaik sejak menggunakan air purifier. Oke.
Yang belum punya apa namanya magicom gitu ya, sangat ngebantu banget.
Akhirnya berangkat Jakarta, tapi masuknya nggak jadi SMA Ragunan, justru masuknya jadinya ke SMA Negeri 3, jadi Jakarta.
Belum kenyang makan camilan, langsung saja kita berpindah ke makanan utama.
Dan apabila mereka menemukan fraud di lembaga jasa keuangan.
Kan UI besok mau menggelar tuh September.
Seketat apa kemudian, Mas, pengawasan dari pihak berwenang di sana untuk membatasi pergerakan sosial masyarakat?
Manakala produktivitas kita bisa tercapai.
Jadi pernah sesekali coba ikut latihan.
Jadi ya itu kita bisa lihat.
Yang pertama ada kuoti, kuoti ayam.
Kita punya cita-cita tim nasional kita mau berprestasi secara tentu ya tradisi ya.
Dengan riwayat perjalanan dari Indonesia.
Masyarakat lebih memilih untuk membeli dinamo baru yang harganya lebih murah.
Kalau kita baca misalnya di survei-survei tahun lalu lah.
Saat ini Hadi memiliki 9 karyawan.
Saya juga di sini berterima kasih sekali kepada Bapak Kapolda dan juga Bapak Pangdam Jaya.
Jadi monolog ini fiksi ya. Jadi.
Yang sekarang mungkin bisa dibocorin sedikit gitu. Iya.
Banyak yang berpikir bahwa sebenarnya ya.
Yaitu K9 Search and Rescue atau SAR.
Dia harus menempati, harus terdaftar sekitar 100 tempat tidur.
Fernando bisa ngedang dua kali kan kayak lawan di Pacific Caesar kan.
Bahkan tadi kami juga melihat warga asing pun ini juga datang ke istana.
Itu biasanya kita buat iftar bersama itu.
Banyak juga negara mengalami kebocoran data.
Mengatakan warung-warung yang memajang iklan rokok mudah ditemui di sekitar sekolahnya.
Dengan adanya JKN melalui BPJS Kesehatan.
Dan saat ini kita akan segera menuju ke Hotel Sultan untuk mengikuti konferensi pers terkait batas akhir pengosongan lahan Hotel Sultan.
Cucian baju itu loh udah kering.
Hari ini mungkin bertambah ya, karena tadi dalam perjalanan kita belum mengikuti update terkait dengan itu.
Itu nggak digubris, diabaikan gitu ya.
Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam. Teman-teman Abastalk di mana pun kalian berada.
Semuanya beda-beda, hampir nggak ada yang seragam, karena itu, karena ada jiwa untuk membuat.
Mereka mendirikan ini untuk semuanya.
Gue pernah nulis artikel tentang IBL butuh salary cap.
Kan itu kan anak-anak di bawah atau 1 sampai 5 tahun itu yang paling besar.
Kalaupun itu fenomena terjadi, bukan berarti harus membakar.
Percayakan kepada otoritas kesehatan, Kemenkes dan
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Kegelapan ini kan memungkinkan munculnya titik-titik blind spot.
Bukan 200 mm SCFD.
Nah, tapi juga sebab-sebab lain juga masih kita juga tahu dan pastikan.
Dan tentu saja kesehatan menjadi yang pertama.
Menurut Enok Rosmanah, Ketua Kawasan Bebas Sampah RW 03 Sarijadi,
Waktu itu sebenarnya gue tahun ini sebenarnya udah janji gue mau ikut Rookie Combine.
Dan yang ketiga ada bola pangsit goreng.
Metranet ada menyelipkan.
Selama ini memang masyarakat mengenal beberapa jenis sedotan mulai dari yang berbahan plastik, kertas,
Gue tanya ke mereka satu-satu.
Kita semua pertandingan kita siapkan sekarang.
Disiarkan langsung dari Jakarta Convention Center.
Pada dasarnya memang karena OJK mempunyai fungsi pengawasan ya.
Dalam menjalankan protokol kesehatan?
Bagaimana variabel kemenangan itu apakah punya probabilitas yang
lihat, kita analisa data yang dijual di BRICS.
Oh ini Dusta Dusta yang ini bukan nih.
Apa bedanya gitu kalau tim, kan harusnya tim yang paling bawah kan yang milih pertama kan.
Jadi ditambah dengan 3 masjid.
Waktu Bapak 4 menit dimulai ketika Anda berbicara.
Sebelum disajikan, kita ke tahap plating.
Ini problem-problem yang tidak menjadi kepedulian segelintir elit.
Akademik juga bisa ngebantu naik. Misalnya kalian dapat 75, terus akademiknya ternyata memuaskan, bisa naik jadi
Sekarang ya gue lakukan.
Karena kan saya memang tidak pernah mempunyai pengalaman.
Nominal sampai dengan 15.000.
Sebelum India di take over begitu. Misalnya bagaimana kemungkinan perubahan di ketenagakerjaan tentu berkaitan dengan tension.
Yang selama beberapa bulan ini aktif.
Baik, tapi PR terbesarnya adalah apakah kemudian pertama kita harus validasi dulu.
Ada ide yang masih ditunggu oleh anak-anak muda ini.
Saya tak menyangka dengan tampilan sandwich yang sederhana ternyata cukup membuat saya tercengang.
Soalnya kan katanya yang nyelenggarain kan Menteri Olahraga kan, bukan.
Ferdy Sambo. Kami dapat secara lisan. Di sinilah saya sebagai ibu begitu hancurnya, begitu tersayat.
Selamat malam Mbak Ayu, Prof. Susi. Assalamualaikum.
Menurutku masih relate gitu, masuk akal gitu.
Bergantung dengan Zoom, tapi lebih enak, Chen. Kita lebih produktif kayaknya, Chen.
Nantikan informasinya usai jeda berikut, tetaplah di CNN Indonesia Tech News.
Kebijakan ini berlaku sejak 11 Juli 2020.
Ya. Jadi ya pemerintah justru yang sering membuat hoax dengan menutup informasi itu.
Lu kan udah back to back ke Amerika 2 kali gitu, Dok. Lu gak ada kepikiran buat main di luar, Dok?
Challenge diri saya bisa nggak survive.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dipanggil sih dari Kanada, ya udah duluan. Aduh. Iya.
Kamis pagi 2 Mei 2024, PT KAI Daop 2 Bandung perdana mengoperasikan kereta api Lodaya relasi Bandung-Solo.
Ada yang kalau ini kan orange, ada yang hitam, ada yang putih gitu.
Dia punya ini kan dulu kan ada cap kan.
Enggak, gue setelah kan gue pindah tuh dari Merpati ke Elite kan.
Yang mesti kita percayakan pada mereka.
Itu ceritanya gimana? Seleksi PON di Banten, kenapa jadi Jabar?
Deg-degan besok harus berangkat pagi.
Ya, itu merupakan perbaikan sistem yang harus dilakukan ya.
Gak apa-apa, mungkin Zoom nextnya mau kasih sponsor untuk kita.
Supaya saya dihukum seumur hidup.
Dan fungsi kacamata yang paling menarik adalah kamera.
Masing-masing ada 4 tempat tidur.
Agak nggak begitu suka tuh karena nggak.
Sementara di dalam hukum acara salah satu asasnya yaitu asas audi et alteram partem, yaitu bahwa kedua belah pihak didengar secara seimbang.
Jadi ya udah, uang jajannya tambahannya ya main 3 on 3 zaman dulu ya.
Dan juga Wakil Menteri Kumham.
Ya, tapi keluarga kan support demi.
Maksudnya memang ini kan jangka panjang.
Kita bangkitkan dia lagi menjadi sesuatu yang sangat hidup gitu kan.
Kurang lebih kita saat ini berada di fase itu, Mas.
Kalau diseriusin bisa kayak West Bandit itu.
Pekan lalu Korea Utara melakukan sejumlah uji coba misil balistik ke arah selatan.
Toib tuh sempet main sebentar.
Aku kan ya nggak tahu, pokoknya butuh apa-apa tak campur ke jadi satu.
Kami juga berencana untuk mengundang dari pihak GBK yang mengeluarkan surat tersebut.
Bisa sampai hampir 200 mm.
Kita bilang HGB Anda berakhir.
Sponsor yang masuk sehingga belum bisa lah.
Sebetulnya tidak semua daerah yang hanya tinggal satu nama.
Ya, negerinya banyak, swastanya ya bisa dibilang ya cuman Santo Yosep sama Jembatan Budaya aja sih yang.
Berangkat dari kekhawatiran akan sebaran sampah popok.
Ya pasti itulah target.
Setuju atau nggak setuju?
Bagaimana arsitektur global dibangun, bagaimana transisi energi, dan juga bagaimana digital economy bisa dibesarkan.
Untuk menyampaikan visi, misi, dan program kerja.
Yang telah mengalami tragedi Mei 98 secara langsung.
Dan kita ke informasi selanjutnya. Tim Gabungan Independen Pencari Fakta atau TGIPF.
Kira-kira buat ningkatin improve.
Untuk ke depannya kita bikin kerjasama.
Secara skill pribadi bukan Kak Cio tahun ini luar biasa juga ya. Makin improve saja nih di Satya Wacana nih.
Mencari direktur teknik dari Jerman.
Oke, jadi kita akan bikin roti panggang isi.
Makanya jadi makanya aku juga mikir udah milih pos kok dateng, kalau aku sih gitu mikirnya.
Sehingga produksi kita di samping nanti dalam perjalanan harusnya dilakukan pengamatan.
Penipuan, penggelapan atau pemalsuan.
Setelahnya, ia diresafel dan menempati posisi sebagai Kepala Badan Koordinasi Penanaman Modal.
Gertak sambal, uji coba nuklir segala macam.
Ibu Sani, sampai usia 50 tahun, Sani belum pernah memasak nasi menggunakan rice cooker.
Untuk menegakkan hukum dan keadilan.
Baik kesehatan, digital ekonomi, maupun transisi energi begitu.
Terima kasih Anda masih bersama kami pada debat kedua Capres kali ini.
Denger dari Papen sama Lakai, mereka galau katanya partnernya bakal hilang Juli ini, soalnya kontraknya habis katanya. Iya.
Chemistry masing masing koalisi ini kan pasti masih muncul.
Yang memiliki badan hukum berdasarkan surat Kemenkumham.
Mungkin masalah SDM lah. Jadi sebenarnya dari sisi kemampuan, dari sisi SDM Indonesia, saya cukup yakin tidak kekurangan.
Justru dalam keadaan ketidakjelasan atau ketidakpastian politik hari-hari ini.
Kelas 11 pindah ke Banten.
Mulai dari kita melakukan.
Jalur LRT diklaim memiliki konektivitas serta terintegrasi dengan moda transportasi lainnya, seperti bus Transjakarta dan MRT.
Abas-abas di rumah kalau nggak tahu ini orang berarti.
Beda yang dilakukan awal-awal perawatan.
Selain itu, dengan langseng, nasi harus sering diaduk agar tidak hangus.
Kita olahraga, makan sehat.
Menelpon, melakukan teknik social engineering.
Ingat, yang namanya restrukturisasi Garuda itu bisa terjadi ketika apa?
Maksudnya kelas 2 baru mulai, kelas 3 udah ikut prapon cepet juga berarti ya.
Jadi bagaimana kalau orang ingin tahu?
Dari SARS-CoV-2, termasuk varian Delta.
Jadi melihat kesuksesan dan keinginan masyarakat untuk menarikan flash mob lagi.
Menurut para pelanggan, gudeg ini tak hanya menonjolkan penampilan penjualnya,
Jadi memang yang membedakan pancake ala Jerman ini dengan pancake biasa adalah
Dan juga tidak bermain ya, maksudnya one on one atau apa. Jadi bentuk latihan basic fundamental aja sih buat Warrior, buat Abi sendiri ya.
Sama ya tetap kritis dan tetap ini Bang.
Boleh naik dengan tadi.
Dari daerah Batak ya.
Baik, terima kasih Pak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business dan Referensi.
Dan tidak bisa berjalan di dinding karena hanya memiliki sedikit kandungan perekat di kakinya.
Misalnya saja, kompakan foto serius formal atau ceria bebas.
Bahkan mereka mengklaim bahwa tidak pernah mengambil keuntungan dari data browsing ini.
Dan juga dinas.
Saya juga belajar mengenai parenting ya bareng sama pemirsa Good Morning.
Bayangkan perusahaan mana yang mampu melaksanakan bisnis pariwisata kalau udah begini.
Iya ya. Kakak lu apa basket juga cowok cewek?
Gue juga bingung Fernando kenapa gak pernah dicoba.
Yang tadinya pinjaman ya PNM Mekar itu 2 sampai 4 juta.
Karena ini kan menyangkut kenyamanan tadi, menyangkut privasi.
Jadi keraguan-keraguan itu mesti kita manfaatkan.
Terima kasih atas waktu para narasumber, ada politikus Partai Golkar.
Misalnya tenggorokan kita semakin nyeri.
Penataannya bisa disesuaikan dengan permintaan pelanggan.
Udah, wah, kayak enggak, ini bukan buat gue deh.
Terbukti, kebiasaan ini langsung berdampak negatif pada kehidupan sehari-harinya.
Kami akan masukkan ke dalam website kami.
Sanksi yang jelas, itu kemudian akan mendisiplinkan lagi.
Halo Mas Daril, kita bahas soal Korea Selatan, Korea Utara yang masih terus.
Ada yang namanya itu post market itu.
Itu lebih sulit lagi untuk di.
Molnupiravir bekerja dengan cara mengacaukan kode genetik virus corona.
Mereka membuat poster rakyat, membuat posko rakyat, mendoakan dari tempat yang tidak kita lihat.
Bila hendak mundur, tarik kedua tali secara bersamaan.
Oke, terima kasih banyak Bang Rocky atas kehadirannya. Waktunya.
Jadi jangka waktu dari mulai pemeriksaan sampai dengan penjatuhan putusan, apakah itu memadai?
Karena menyangkut kegiatan, seperti kita ketahui bahwa di beberapa event kegiatan yang ada di Jakarta Pusat, ada juga kegiatan-kegiatan yang di dalamnya.
Ada yang 55, ada yang 50, ayam kampungnya 80.
Ketika yang kita menggunakan untuk minuman yang terlalu panas, dia cenderung terusaknya itu semakin tinggi.
Berikan informasi mengenai bagaimana ke depan tarifnya seperti apa.
Kami mendapatkan suara penambahan yang cukup signifikan ya.
Gue maksudnya kalau emang temenan nyambung ya udah gitu. Nyambung apa maksudnya temenan-temenan aja gitu, nggak ada yang gimana-gimana.
Pengaduan. Pengawasan. Jadi Pemeriksaan. pengawasan.
Kita bisa membangunnya juga menggunakan teknologi lokal ya, jadi teknologinya tidak rumit.
Jadi kecap itu lebih ditambahkan itu untuk mengurangi rasa asam.
Yang pertama, dia melakukan penundaan dengan sengaja.
Berarti Coach Matt tuh udah lama, udah berapa generasi ya di UPH ya?
Nanti kalau misalnya lu masuk pro sama main sinetron ya.
Melalui data yang terekam secara digital di internet.
Iya. Nah itu lu di ban sama Perbasi berapa?
Selain itu ada Jepang yang memberlakukan kebijakan karantina.
Ya, sebelum ke sana kita lihat dulu nih seperti apa rupanya ya. Berikut liputannya.
Soalnya menurut gue mereka tuh masih harus ada kemauan dari diri sendiri.
Terus siapa ya yang pemain IBL-nya ya? Ada Dias. Aduh, udah main IBL ya waktu itu jarang.
Almarhum Bapak Ferdinand Wewengkang.
Jadi 60% untuk peserta JKN, 40.
Tidak semua mempunyai latar belakang.
Mereka pasti akan mencari zona aman.
Wah, ternyata untuk bikin satu karya dari barang yang gak kepake.
Tapi juga sampai ke misalnya kota Bendigo.
Brand ternama seperti Starbucks, J.CO, Eatlah, Burger King, dan Ahmad Recipe dari Hong Kong menjadi sederet produk makanan yang memakai jasanya.
Tetapi sekarang sudah mulai terbiasa.
Jadi tidak memberikan keterangan yang benar.
Tadi habis ratas sama Bapak Presiden dan para menteri.
Jeruk nipis ini bisa mengangkat
Gue bisa masuk ke ABL, bisa kerja untuk ABL.
Angkatan lu 3 tahun itu? Enggak?
Dan ini dok, ini kalau ngomongin karir basket lu kan sebenarnya lu diambil salah satu sekolah yang paling oke lah SMA nya ya, basketnya ya.
Karena saya sudah 10 tahun menjadi istri kepala daerah gitu ya.
Kalau emang ini karena business process, ya nggak apa-apa.
Memperoleh hak guna bangunan atau HGB.
Setiap momen itu pasti ada hal-hal yang nggak bisa dilupain gitu.
Ya itu SMP di Bitung tuh ini apa basket juga, sekolah basket juga gak SMP nya?
Kadang-kadang banyak masyarakat merasa ketidakadilan.
Dibandingkan jenis energi baru terbarukan lainnya.
Tapi kalau kita beralih ke Prof. Susi.
Mungkin baru satu dua lah yang bisa mengolah itu.
Jadi kalau ada event gue yang motret.
Ngeluangin di Abastalk episode kali ini.
Kini Kampung Bakat menjadi ikon kota Surabaya.
Ini yang menjadi fokus utama kita.
Oh, berarti beda major ya?
Balapan pulang pergi dengan menggunakan jenis kereta eksekutif dan ekonomi stainless steel new generation.
Yang sangat berpengalaman tentunya melakukan penyidikan.
Nah, persoalannya kan bukan sebagai kepala pemerintahan dan kepala negara.
Karena semuanya sudah hampir masuk ke sistem JKN.
Juga telah mengimbau para wajib pajak untuk mengisi.
Nggak sampai daripada 8%.
Untuk pemilu 2024 nanti.
Sebagaimana kemarin insiden yang terjadi.
Bagaimana ya renovasi sebuah stadion.
Indonesia tak jarang mencatat prestasi, tapi ada juga hal yang perlu jadi bahan untuk evaluasi.
Tapi lumayan sih, Dok. Maksudnya bisa lu kuliah bisa dibayarin gitu sih lumayan banget.
Kalau mau maju mesti ada juga peran pemerintah.
Memang benar bahwa kita sekarang punya dua nama.
Tapi untuk periode 4 bulan dulu.
Enggak, mulai main basketnya dari kelas 5.
Tapi malah jadi patah.
Tempat berita terbaru seputar sains, seni, hobi, dan tentunya teknologi.
Juga mengeluarkan surat dengan.
Itu yang memprihatinkan sih, Bung Bram.
Memang ibu kota Indonesia itu kan di Jogja pernah.
Guna mencapai target netral karbon.
Karena kan gue yang nulis juga beritanya semua di website kan.
Dan di situ masalah posisi di timnas junior itu gue masih seleksi.
Selanjutnya, saya dan pengunjung lain menggunakan kacamata hitam lalu dibawa ke ruangan gelap yang telah dilengkapi layar besar dan bangku untuk menonton.
Yang dirilis juga bulan Februari.
Nah, di momen spesial ini kita juga mau menjalin tali silaturahmi bersama dengan para anchor Good Morning terdahulu atau lawas.
Dikawal dari gangguan hama dan penyakit.
Kalau kita lihat Ibrahim Raisi ini terlibat kecelakaan heli pada 19 Mei lalu ya, 2024, sudah confirm kemudian dipastikan meninggal dunia dalam kecelakaan.
Dengan kita menghold berbagai obat tersebut.
Karena kami saat itu langsung melakukan sidak dan kemudian langsung membuat TO.
Dan segera mendatangi fasilitas kesehatan.
Sehingga kita baru masuk ke industri-industri UMKM seperti pabrik tahu.
Itu jadi salah satu isu. Jadi tentu saja ini kami juga tetapkan nanti LO dari paslon.
Kan sekali naik gunung itu artinya paru-paru bagus.
Dan surat permohonan pengujian tersebut tanggal 3 Januari 2024 dan telah diterima tanggal 5 Januari.
Nah, selain jalur perdagangan, di sini juga ada potensi dari gas alam.
Rencananya babak empat besar ini akan dimulai pada 5 Mei dan berakhir 25 Mei mendatang.
Nah, ini menjadi satu ekosistem supaya tadi ultramikro naik kelas.
Yang sampai sekarang masih belum diakui.
Bagi Anda yang ingin merasakan sensasinya seperti apa sih bisa manggung gitu.
Apa namanya, yang tinggi itu merendah dan yang
Mereka meeting ya, mereka duduk bersama, kemudian menentukan tuh angka dari si pengusaha sekian, angka dari si pekerja sekian gitu ya.
Oh enggak, di Satya Wacana gue ambil manajemen.
Kami yakin jika kita duduk bersama.
Bagaimana dia bertugas mengawal Bapak dan keluarganya di dalam tugasnya setiap hari.
Membuat tidur saya cukup nyenyak.
Tapi pertama-tama berdasarkan etikabilitasnya.
Oh, harusnya lu ini dong ya, sama si Abram Nathan dong ya, bareng ya?
Sempat ditawarin, tapi kan dulu SMA Ragunan itu masuknya tidak sama dengan SMA kayak negeri.
Terus nyokap gue ke Surabaya.
Karena pemimpin ke depan itu harus dibekali dengan konsep.
Kalau misalnya mau tahu atau ketinggalan tadi bahan-bahannya apa aja.
Kemudian juga kita di penyidik OJK menerima.
Sebenarnya masih konvensional ya. Kita ada pasir, ada semen, ada zat aditifnya.
Cuma gue harapkan, ini susahnya kan sekarang ada masalah pandemik ini kan, jadi istirahat.
Sibuk ngeles aja atau antar instansi saling menutupi gitu.
Dan sangat sedikit juga kan.
Kalau bicara mengenai impor, apakah memang memungkinkan hanya mengimpor 3 KRL ataupun 3 rangkaian tersebut?
Nah, PSSI akan coba mendukung dan juga membuat apa?
Kalau sama Rizky sih biasanya berhasil ya.
Di sisi lain, pemerintah bisa menawarkan kemudahan berinvestasi dan pemberian insentif sebagai daya tarik bagi proyek tersebut visible dan menguntungkan.
Wisnu dan anggota komunitasnya rutin mengumpulkan sampah popok sekali pakai dari berbagai lokasi.
Dan apa ya, itu tim Jawa Barat tahun itu hampir semua sekarang bermain di IBL, Kak.
Juga sih, gue sombong di situ.
Saya pikir latar belakang Kang Emil bisa menarik juga untuk masuk ke dalam kota seperti DKI.
Baik, tapi seberapa efektif begitu ketika nanti BSSN sudah turun tangan dan ikut membantu mengamankan data publik ini tadi?
Karena review saldo ini kan kayak banyak sekarang tuh kan.
Kondisi Marco juga yang tadi dibilang katanya kita sebagai orang tua.
Memang paling pas makan yang seger-seger.
Dengan standar Eropa yang telah disebar di berbagai kota di Indonesia.
Miftah Farid, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.
Tentunya yang akan datang ini kita betul-betul harus siapkan.
Buat dua-duanya apa satu-satu nih? Dua-duanya kali ya?
Nah, untuk acara kemarin itu kita dikasih materi dari mulai pas hari pemungutan suara sampai dengan proses nanti penghitungan suara seperti apa.
Ada si Alex, siapa? Si Harry.
Seakan-akan Anda berada di hutan hujan Indonesia.
Nah, di sini di Laut Cina Selatan ini.
Kasus gangguan gagal ginjal akut telah memakan korban seratusan anak balita di tanah air.
Begitu. Tentu dari B20 akan melengkapi dari legasi program yang ada begitu.
Gimana dulu, makanya saya juga mesti pastiin posisinya gimana.
Terdapat banyak cara untuk menikmati waktu libur Anda bersama si buah hati.
Biasanya warna-warna tersebut yaitu merupakan pendukung.
Karena kan udah lulus juga ngajar kuliah juga kan di sana.
Sekarang saya berkesempatan nih untuk mencoba gadget dengan harga fantastis ini.
Bahkan di bidang perekonomian, segelintir orang menguasai sebagian besar perekonomian kita.
Pesan untuk para warga Indonesia.
Dan mereka juga melakukan pengawasan.
Jadi itu pemain tuh main siapa pun yang dimainin nggak ada capeknya.
Mereka latihannya di Filipina.
Pejabat-pejabat publik kita ini, sehingga kemudian masyarakat.
Kira-kira begitulah dia orangnya. Wah.
Namun itu juga kami masih heran.
Jadi kalau proyeknya sudah selesai,
Atau saudara-saudara pers yang kami sangat hormati.
Sebenarnya bisa proses dibantu diedit sama fotografer.
Tetapi ada efek dampak sampingannya juga kemungkinan kepada masyarakat.
Secara persuasif dengan pemandangan atau pemasangan spanduk dan juga papan.
Dari fajar hingga matahari terbenam.
Semua rumah sakit dan kemudian pendapatannya turun.
Yang meliput acara pada malam hari ini.
Yang artinya bahwa masyarakat bisa, penonton bisa berpindah ke mana saja.
Ya, saya bukan orang baru di sepak bola.
Tapi itu di tahun kedua kayaknya.
Halo, selamat pagi Karmel. Ini sudah mendekati akhir pelaporan SPT.
Pemilik kedai bakso mengaku ada rahasia di balik sambalnya.
Jadi ada seperti ada ceritanya, kemudian perwakilan dari daerah di mana ibu kota itu ada saat itu. Masing-masing
Tepatnya di sekitar Istora Senayan, Jakarta.
Juga menjadikan lonjakan kasus positif ini semakin meningkat.
Sekarang ini kita akan fokus lebih tinggi lagi untuk mengembangkan satelit remote sensing yang operasional.
Kalau buat pot itu ya minimal kita menargetkan satu hari satu malam.
akan ke negara negara lainnya maka mereka bisa mampir kembali namun jika tujuan negaranya nanti terdaftar di boarding pass mungkin dikatakan ketawar
Ataupun ketentuan-ketentuan yang biasanya dicantumkan dalam surat permohonan.
Gue pernah baca tuh surveinya siapa ya.
Tolong betul agar sekolah makin inklusi.
Mati lampu gue tiba-tiba ngejepret. Ya, lanjut, lanjut. Mati lampu gue, asli.
Ada menu sup sang oma-oma atau yang berarti dukun dalam bahasa Afrika.
Ray-Ban Smart Glasses merupakan perangkat hasil kolaborasi Ray-Ban dengan Meta.
Di CNN Indonesia Prime News. Selamat malam.
Menjadi 3,7 juta rupiah mulai 1 Agustus 2022.
Salah satunya adalah gejala batuk.
Prevalensi merokok pada remaja usia 10 hingga 18 tahun meningkat dari 7,2% di tahun 2013 menjadi 9,1% pada 2018.
Hanya saja, tak seperti masker yang sudah familiar digunakan saat COVID.
Bahwa sejauh ini masih tentang cuaca buruk dan juga sejumlah suku cadang begitu ya.
Bertajuk Haunted Dining Cinema Experience, pengunjung akan dibawa ke sebuah ruangan berhantu.
Cuma kayak aplikasi-aplikasi penyedia multimedia seperti Netflix, YouTube itu masih belum ada.
Selain itu, ada beberapa fasilitas lain yang ditambahkan.
Baru masuk gerbang udah jam 7 malam gitu kan.
Nah, fiber ini juga udah dites, ini sudah bebas dari E. coli dan zat-zat berbahaya lah ya, bakteri-bakteri lainnya ya.
Atau kemudian masih bisa ada probabilitas berubah gitu, Bang Doli?
Beneran dibunuhnya dibunuh banget lagi gitu kan.
Sangat apa ya? Pemain-pemainnya.
Kayak apa ya, nggak usah malu.
Kami beberapa beach club.
Yang dapat menjaga ketertiban dan keamanan selama debat berlangsung.
Selama pandemi COVID-19, konsumsi layanan streaming hiburan terus mengalami peningkatan.
Termasuk menginvestigasi keterlibatan aparat dalam penembakan gas air mata yang kemudian menyebabkan kepanikan massal ini, Mbak.
Apa namanya, analisisnya seperti Pak Yunarto ini.
Ya kan nggak ada informasi buat nggak ada sekolah, nggak ada kuliah gitu kan.
Nah, orang yang sedang bergejala batuk ini harus kumur-kumur supaya meredakan batuk.
Jadi nggak bisa dicampur adukan.
Oh iya, kena dikit doang sih.
Dan manajemennya juga mungkin.
Itu di PP 47 tahun 2000.
Kalau milihnya Banten nggak juara.
Dan selain itu juga ada di tepi barat.
CEO Tesla Elon Musk, kemudian ada Jeff Bezos juga, dan juga nama-nama besar lain.
Ternyata itu semua tertangkap oleh mobil berkamera ini.
Karena ketika Bapak naikkan pajak,
Hanya di bawah Tangerang yang memiliki nilai 48.
Mulai Inka dari kecil sampai juga besar.
Gue sama Greens, sama teman satu gue.
Main dibawa bawa ke mana mana ke daerah, maksudnya main gitu. Iya.
Iya, kelengkapan tentang ya kelengkapan dan melalui instrumen yang sudah disiapkan oleh negara.
Bandung Raya menempati posisi kedua wilayah paling tinggi polusinya di Indonesia.
Sehingga pekerja maupun mahasiswa kesulitan menyelesaikan pekerjaan dan menundanya.
Dari total tersebut, 8,2 juta SPT disampaikan melalui e-filing atau secara
Sudah terlihat ini sangat ramai sekali di Istana Negara.
Berada di depan salah satu sekolah di Jalan Mampang Prapatan 4.
Menyatakan kalau dua bahan itu.
Terus penegakan hukum juga masih masalah.
Ada kasus tertentu nggak sih Pak yang lagi masuk penyidikan OJK?
Keprihatinan terhadap situasi Palestina.
Untuk meng cover ataupun melayani ataupun mengantisipasi di hari pertama itu yang hitungan kami itu mencapai 20 ribu di hari pertama.
Tapi kan semua orang beda pendapat, Bang.
Nah, jadi hal-hal itu yang tentunya harus disesuaikan.
Itu ada tengkulak, ada pengepul.
Kalau ada yang menggumpal, baking sodanya mungkin bisa ditekan-tekan.
Ya nggak masalah sih, kan konser Coldplay kan first time ya selama di Indonesia.
Ke depannya akan banyak sekali event yang juga mengambil lokasi mungkin salah satunya di tempat berdendang bergoyang kemarin.
Adapun alasannya menggunakan jasa animal communicator.
Yang bagus. Krishna. Krishna dari Bali. Banyak sih Bang, tapi udah lupa namanya banyak.
Pemerintah untuk bisa mengisi pasar harus memiliki cadangan.
Yang akan memungut adalah lembaga tingkat daerah dan kabupaten.
Lu latihan sehari 2 kali.
Sebenarnya masih konvensional ya. Kita ada pasir, ada semen,
Tadi pagi ada sholat Id dan juga ada halal bihalal.
Kayak di Asia Tenggara.
Sendiri karena saya bisa bertemu banyak sekali umat muslim dari berbagai negara.
Dan kemudian membayar semua kerugian korban.
Terutama sapalah anak-anak muda ini.
Sosok Kang Emil yang kuat baik di DKI atau Jabar ini akan lebih tepat.
Banyak orang-orang lihat mereka apa, Coach Matt tuh galak.
Beras yang ada di pemerintah.
Di State Library? Di State Library, betul. Akan diadakan di State Library Victoria.
Nah, ini sebetulnya yang sebetulnya masih menjadi suatu pertanyaan yang menurut saya perlu dijelaskan baik oleh operator maupun oleh pemerintah.
Untuk katakanlah melakukan pelanggaran-pelanggaran hukum.
Nah ini jadi totol-totol, basicnya warna abu-abu kekuningan, terus ada totol hitam.
Konsultan keuangan senior Zap Finance, Tia Wibowo mengatakan.
Suhadianto memberikan tips sederhana yang bisa dilakukan secara mandiri untuk mengantisipasi prokrastinasi.
Oh yaudah, gue sekarang jadi ini ketuanya.
Tapi saya punya tempat makan favorit.
Seberapa banyak dari data korban meninggal dunia?
Jadi semua mulai dari 100, terus naik-naik 25 tiap hari.
Dan kalau lu emang pengen nama DBL, ya udah sama DBL dulu.
Nah, itu sebetulnya salah satu cara untuk bisa mengurangi beban PSO.
Siap, siap. Kita foto dulu, Dok. Santuy aja.
Kalau misalkan sistem pemerintahan parlementer, presiden itu memang dia kepala negara.
Atmosfer yang kita rasakan malam hari ini di venue debat.
Yang saat ini sudah mandiri mendirikan jasa penggulungan dinamo.
Dan terpaksa bila kurang ya harus impor.
Menurutnya, selain membutuhkan investasi yang besar,
Ini paling paling di bawah 5, di bawah 7 gitu.
Sebab bila menyentuh objek yang diduga sebagai bahan peledak.
Dari cadangan yang tersedia sekitar 23 gigawatt.
Aman. Banyak orang bilang, aduh Salatiga gini. Enggak sih, nyaman sih Salatiga sebenarnya. Dan
Namanya mengemuka setelah disebut beberapa kali oleh calon wakil presiden nomor urut 2, Gibran Rakabuming Raka.
Suasananya tuh sama seperti hari-hari biasanya gitu.
Apakah pihak penyelenggara acara juga tidak memperhitungkan pengadaan fasilitas dan juga petugas medis?
Supaya meneliti apa yang sedang.
Jadi semuanya udah ketumpuk-tumpuk gitu.
Paling dipotong 50.000 buat beli kuota biar bisa kuliah. Iya.
Nah, kami sedang meneliti sejauh mana efektivitas ini untuk diolah menjadi biogas.
Bahwa kelas rawat inap standar yang akan dimanfaatkan untuk peserta JKN.
Di season ketiga ini kita belum ubah format, Chan. Masih sama.
Ini konteksnya mesti dilihat dari berbagai angle.
Dan PLN sekarang udah jualan bandwidth juga.
Bagaimana dengan upaya dari pihak panitia?
Tapi gue jadi sendiri.
Agar langkah perawatan rambutnya menjadi lebih tepat.
Ngerekam anaknya atau temennya.
Ada berbagai ukuran ayam kampung hidup.
Di antaranya mantan Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil, mantan Wali Kota Tangerang Ahmad Zaki Iskandar, dan Erwin Aksa yang merupakan Ketua DPP dari Partai Golkar.
Tahun lalu, cuman kan itu kayak bener-bener bantu teman aja.
Memang cita rasanya itu asin karena tadi toppingnya kecap asin, lalu ada minyak wijen yang menambahkan kegurihan.
Kan itu kan lihat kita lagi latihan gimana. Karena dulu di Aspak itu buat.
Oleh karena itu saya melihat kalau ada dugaan atau ada kritikan dari publik, dari masyarakat bahwa ya apa namanya tadi pernyataannya normatif.
Ada divisi 3, divisi 2, terus untuk naik ke divisi 1 harus ke jurnas dulu.
Saya pengen tahu pada saat penampilan.
Ini kemudian sudah angin segarkah?
Ayat 1, Mahkamah Konstitusi itu adalah salah satu pelaksana kekuasaan kehakiman yang merdeka.
Nah, sedangkan yang paling berbahaya itu ketika kita menggunakan sedotan kertas ini yang sudah dicampur ataupun berbahan dasar kertas recycle.
Pihaknya berharap ke depan tidak ada lagi peristiwa serupa.
Tapi kan mungkin memang Coach Rajko lihat.
Ya, karena waktu itu kan Pak Ridwan Kamil juga mengatakan punya niat untuk maju di DKI Jakarta juga.
Khusus untuk penjaringan nama nama ini.
Saya sangat bersyukur, ya memang harusnya Indonesia lepas dari pandemi ini udah jauh-jauh hari.
Tapi nggak tahu dari bawahnya kita awal-awal tuh apa aja sih yang kita lakuin gitu bisa survive gitu sih.
Oh, berarti ini Kak Andi Batam tuh pas banget tuh, Cen.
Dan juga karena saya ingin.
Dan Bandung, Jawa Barat.
Nah, Bang, berkaitan sama itu nih, Bang. Iya.
Pada tenggorokan dan perut Marco.
Dua kali dalam sebulan, Sri berkumpul dengan 90-an lansia lainnya.
Potensi penambahan elektoral di 2024.
Ya, saya berharap begitu.
Salah satunya bagaimana membantu ekonomi kerakyatan.
Sudah mendapat izin edar dan lain-lain, mungkin lebih baik itu yang digunakan.
Pengoperasian kereta generasi baru ini sebagai bentuk peningkatan pelayanan KAI kepada para penumpang.
Dan juga keprihatinan ini.
Saya diterima masyarakat sepak bola tidak lain karena saya memang sudah berkecimpung di sepak bola.
Bakal kasih 3 statement ke.
Khususnya dengan hubungan Korea Selatan dan Korea Utara.
Sementara di Thailand, pajak hiburannya dikurangi menjadi 5%.
Itu memang merupakan salah satu tantangan.
Dan rasanya gurih tapi nggak ada rasa rempah-rempah ataupun jahe di dalamnya.
Selanjutnya dari kuasa hukum mungkin bisa melengkapi secara detail.
Nanti videonya bisa direkam dan diupload di social media Anda.
Jadi baik itu dari pemerintah, baik itu dari swasta.
Nah, setelah sudah dituangkan baking sodanya, kita perlu garam.
Sehingga bisa menjadi bagian daripada tim nasional.
Presiden Joko Widodo meresmikan awal pembangunan sarana dan prasarana infrastruktur pendukung pariwisata.
Soalnya bentar lagi mau SMA nih.
Saya akan jelaskan kepada Anda secara detail.
Jadi bagaimana mungkin kita bayangkan bonus demografi Indonesia emas.
Kami di OJK melakukan pencegahan dengan mengumpulkan di berbagai tempat pelaku jasa keuangan untuk memberikan pemahaman kepada mereka bahwa ada undang-undang, ada pidana sebagai dampak dari fraud itu.
Di Surabaya misalnya, masyarakat sudah hafal titik-titik kamera pengawas yang terpasang.
Atau melaporkan SPT tepat waktu dan tidak terlalu dekat dengan tenggat waktu.
Ketika kemudian pihak pemerintah atau kemudian institusi pemerintah ini menggunakan pihak ketiga ya.
Misalnya, atau di seluruh dunia.
Ini adalah pernyataan yang normatif dan juga tidak menjawab dugaan politisasi bansos ya.
Nggak ada. Gue cuman lahir gede di sini aja.
Mulai dari pengolahan tanahnya harus sempurna.
Kepada saudara-saudara kita di Palestina.
brand manager adakami john k kusuma dan j kusuma berkata
Ketika produk tersebut sudah diedarkan di tengah.
Artinya kubu 01 dan 03.
Namun masukan dari Nafas akan menjadi bahan evaluasi yang harus diselesaikan bersama kota kabupaten lain di Cekungan Bandung.
Di dalam museum ada beberapa barang dengan nilai sejarah Islam tinggi seperti penutup Ka'bah, replika rumah Nabi, dan rambut Nabi.
Iya. Jadi mangkuk. Jadi gede banget ya pastinya ya.
ITHB kemarin juara ngalahin UPH.
Lantas, siapakah Tom Lembong?
Tapi sebenarnya OJK juga melakukan dari pengawasan ini bisa juga masuk ke penyidik. Iya, benar. Iya.
Atau tentara, karena pada waktu itu TNI masih gabung itu.
Chief Executive Officer Rupiah Cepat Yolanda mengatakan bahwa terjadi peningkatan pinjaman online.
Kalau nggak salah tuh ada 4 atau 5 cabang gitu.
Kecenderungan wajib pajak melaporkan itu adalah.
Berkebun dan beternak sapi perah menjadi mata pencaharian warga desa.
Pencabutan izin usaha Ajakresnya itu dibarengi juga dengan ada perintah tertulis tentunya.
Mengasah kemampuan kita dalam melihat isu-isu.
Sehingga tidak mudah crack, ya, tidak mudah retak. Jadi kita justru mendapatkan hal tersebut setelah kita uji.
Oh, berarti bukan tergantung hasil tes juga ya, maksudnya hasil apanya ini?
2 bulan agresi, pengeboman, dan serangan darat juga mengincar bagian selatan Gaza.
Maksudnya pemain bagus.
Yang mengalami tragedi ini.
Tapi Kang Emil bahkan kalau Anies maju pun itu berpotensi masih bisa bersaing ketat.
Jadi mungkin sekarang udah porsinya udah jelas dari Kominfo porsinya apa, BSSN porsinya apa, dan instansi yang lain juga bisa.
Tapi memang momen paling menyenangkan dan menantang adalah yang disuruh masak masak itu.
Saya berangkat sebagai pengajar, mendapat panggilan tugas di wilayah politik.
Sampai tidak ada lagi bumbu kacang yang terpisah-pisah.
Jadi di TPS maksudnya, petugas TPS gitu.

Gitu. Jadi kami dikasih tahuin itu dan makanya kita tetap disuruh standby.
Jadi itu kenapa gue selalu support Coach Rajko sih.
Tapi ada permohonan judicial review atau proses pengajuan ke Mahkamah Konstitusi.
Wah, gara-gara naik gunung dapat ilham nih buat kritik tuh justru di gunung katanya.
Harus lebih percaya diri, lebih percaya ke Marco juga gitu.
Disarankan untuk isolasi di fasilitas kesehatan yang memadai.
Saya harus memastikan stok sate, bumbu, dan lontong dalam keadaan aman.
Untuk sektor pariwisata dan sebagian dari jasa hiburan.
ini memang sangat sedap
Walaupun mungkin karena ada kompleksitas yang sangat tinggi bisa lebih.
Masyarakat untuk tidak memamerkan hartanya atau saldo dan sebagainya ya.
Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto mengajukan nama Khofifah Indar Parawansa untuk kembali maju sebagai bakal calon gubernur Jawa Timur.
Bahas soal U20 kemarin atau justru menuju tahun depan?
Yang kedua, di saat kita membangun rumah seperti ini.
Atau waktu itu masih ada Rioni juga, kadang Rioni pakai starter gitu.
Jadi penting di dalam era politik ini dibuka informasi itu.
Itu tetap di nomor satu.
Indonesia melalui Badan Riset dan Inovasi Nasional sudah merintis.
Jadinya bentuknya rotinya sama semua gitu.
Mereka membutuhkan akses ini dengan sangat bagus.
Tapi kalau kita 2 bulan nggak ada suara sama sekali.
Sekaligus mengatasi masalah lingkungan dari limbah cair.
Hak memperpanjang 20 tahun.
Ke PPL-nya masing-masing pada tanggal 10 Februari.

Iya, jadi dulu kan ya masih SMP kan.
Kesel, cuman nggak bisa. Saat dia lebih tua, kakak sendiri, wah banyak deh pikiran ke mana-mana.
Ya udahlah, udah coba dulu aja deh nggak apa-apa gitu. Akhirnya dicoba.
Oh ini libur nih. Libur nih lumayan.
Siapa, Dok, kalau boleh tahu, Dok?
Dan sangat banyak merugikan masyarakat.
Oke, berarti itu Kak Cio sendiri persiapan dari pas abis lulus kuliah sampai pas lagi ikut PON itu berapa lama tuh berarti?
Itu termasuk salah satu persyaratan.
Mulai Rp18.000 hingga Rp22.000 per kilogram.
Yang pertama adalah kita tuangkan si baking sodanya terlebih dahulu ke atas noda-noda yang membandel ini.
Banget di rumah. Oh, berarti nggak setuju.
Diminta tidak segan-segan menghentikan isolasinya.
Kalau nanti sudah tanda tangan saya umumkan.
Biar kukunya jadi keras. Soalnya ada kan kukunya yang lembek.
Tempat tidur itu akan tersedia dengan baik.
Jadi semua dari bawah buang ke TPS yang di atas.
Menggunakan sedotan berbahan logam, kebersihan sedotan harus benar-benar dijaga.
Salah satunya Jakarta, menemukan di kota Jakarta masih terdapat sebanyak 231 poster rokok.
Kandidat yang terpilih nantinya merupakan yang terbaik.
Kalau udah kenal personal, dia orangnya baik.
Tapi saat ini yang siap adalah dari Samoa.
Oh, yang pasti keluarga support lah. Semua kan demi kebahagiaan gue, demi prestasi gue, pasti keluarga support. Selagi itu masih positif.
Dan lumayan lah ya, orang tua nggak biayain apa-apa ya, lu ke Jakarta juga dibiayain ya Do ya.
Bercerita tentang peristiwa ini.
Ini kan pengadilan absurd gitu.
Yang mereka sekarang sedang menunggu bagaimana gilirannya untuk bisa datang.
Memang 1-2 minggu ini bisa selesai.
Dari Amerika Serikat dengan gaya kepemimpinannya.
Katakanlah kemarin minyak goreng curah itu 10.500 HET yang per 1 Februari.
Basket sih, soalnya gue.
Walaupun emang umurnya baru 13, cuma kan ya 14 tahun, mainnya kalau 14 jadinya.
Nah, jadi artinya bahwa tinggal dirawat saya kira begitu.
Bener juga ya, tapi dipikir pikir bener juga ya.
Semuanya bermanfaat, tidak ada sampah yang tidak bermanfaat.
Reaction? Sebetulnya saya cukup terkejut karena saya tidak sama sekali expect bahwa reaksinya akan begitu banyak. Justru ada banyak orang.
Mimpinya terlalu jauh kan, tapi gue pengen.
Sampai hari H juga masih bisa kalau misalkan mau ada pertanyaan atau ada yang kurang jelas.
Di IBL waktu itu. Jadi gue bilang ya.
Bagaimana kemampuan indera penciuman K9 itu luar biasa.
Oh iya, Adi.
Tidak mungkin ya kita melupakan jasa UMKM ini yang merupakan 97% pembukaan lapangan pekerjaan.
Jadi segera, jadi kalau kalian yang mau pindah pemilih segera diurus ya.
Di mana konferensi pers dihadiri oleh Direktur Utama PPK GBK,
Ini menjadi 10 garis putus-putus yang mereka akui.
Anak Bandung juga kan.
Dia nampaknya memang masih berada di tengah-tengah saat ini ya.
Sosialisasi yang digelar oleh PT Liga Indonesia Baru tersebut dilakukan setelah Persib Bandung memastikan diri sebagai satu dari empat kontestan babak Championship Series Liga 1 Indonesia yang akan menggunakan VAR dalam setiap laga.
Nah, terus di situ tuh gue ada nih naksir sama cewek.
Bahwa kita dalam konteks berindonesia, berbudaya,
Lalu berbeda dengan UNCLOS ini ada nine dash line.

Ini adalah fakta kemudian kemampuan siber otoritas, institusi ataupun badan usaha negara ini.
Satwa tersebut sedang menyampaikan sesuatu.
Apa emang? Oh iya, emang rencananya bulan Juli ini.
Itu mereka akan lebih serius untuk menghadapi ini.
kita berikan lihat kita analisa data yang dijual di bridge to itu
Sejauh ini masih konfirmasinya seperti itu dan kita nantikan perkembangan terbaru dari kematian Raisi.
Oh, Warrior itu berarti nggak hanya klub basket doang ya, kayak bisa privat juga ya mereka ya?
Nah, terus saya juga.
Substansi dengan kejadian belum begitu jelas.
Nah, nanti kita akan taruh secara acak.
Tetapi mempertahankan kualitas dan memiliki keunikan untuk menarik hati pelanggan.
Kamis, Jumat, Sabtu, cuma istirahatnya Minggu doang.
Pelarangan dilakukan hingga pemberitahuan lebih lanjut.
Takaran setiap bahan harus benar-benar presisi.
Yang dirasakan penting bagi hakim ketika hakim akan memberikan putusan.
Tidak sedikit sampah popok yang tercecer atau bahkan dibuang sembarangan.
Wah, sebuah upaya yang sangat mendetil ya.
Jalan-jalan ke pasar sama si Tata.
Maksudnya dengan alasan memang kita tidak diperpanjang.
Terutama saya mau menyampaikan terima kasih kepada Abi dan tim SBS Indonesia.
Di mana sebenarnya pada tenggat waktu itu sudah selesai di Maret dan April.
Apa yang dikatakan sama Marcel tuh.
Saya pikir to some extent itu akan menjadi bahan bagi para hakim untuk merumuskan bagaimana putusan itu.
Size-nya kan akan berbeda ya, Mas ya.
Di ibu kota Jakarta, situasi yang sama mudah ditemui.
Baik, artinya akan menyesuaikan begitu ya dengan local wisdom kalau Anda katakan.
Tidak merugikan kubu pemerintah atau tidak merugikan Pak Jokowi.
Nah, kemudian kita sekarang memasuki El Nino.
Untuk seleksi pun belum pernah berarti?
Tiap weekend tuh kita wah 3 on 3 di mana mana juga ikut udah.
Akses penghubung antara stasiun KRL Cawang dan halte bus Transjakarta juga masih dalam proses pembangunan.
Ayo kita pisahkan apa yang sedang terjadi, apa yang kita mau lakukan.
For good dari Amerika. Itu sempat.
Mempersiapkan debat tersebut dengan turun ke bawah.
Jadinya jadi ya jadi ini juga sih jadinya.
Jadi kalau mau main ya cuma di situ aja dulu zaman itu.
Untuk digunakan untuk berbagai kepentingan.
Sementara untuk mengantisipasi kericuhan dari sisi penonton seperti yang terjadi pada debat ketiga,
Ya jujur saja begini, kalau menurut pengamatan kami, pengelolaan data ini erat kaitannya dengan orang yang mengerti atas data.
sembilan puluh delapan tapi abis itu kan sempet lagi tuh begitu masuk kuliah pernah lagi kan pas yang
Bahwa yang namanya supporter harus menjadi bagian dari transformasi bersama.
Bambang Jati Asmoro, Purworejo, Jawa Tengah.
Standarnya disederhanakan dan kualitasnya diangkat.
Cuman biasanya sore sih jalanin program dari pelatih.
Itu gue pertama kali bener-bener kayak motret.
Kalau Anda baru pertama kali ke Warung Pojok Mbak Yuni harus sabar karena antriannya cukup panjang.
Waktu itu Bang Saur juga hadir pada kesempatan kali itu.
Artinya tapi dengan kondisi saat ini ya Pak.
Aduh, ini senior kita ada yang cedera atau nggak sakit nggak ya?
Akan berlangsung selama 120 menit dan terbagi menjadi 6 segmen.
Juga banyak mengalami kebocoran data.

Terima kasih Pak Fajar Junaidi, peneliti budaya fans sepak bola Indonesia.
Dengan peran dia sebagai middle power, anggota G20, anggota MIKTA gitu ya.
Tapi paling tidak saya pernah ada di bagian.
Menjelang penjualan tiket konser band Coldplay.
Nah, jadi sebenarnya penyebab dari kejadian gagal ginjal akut yang sudah berlangsung beberapa bulan ini itu mestinya harus ada penjelasan yang diduga ya.
Bukan yang massive production gitu.
Karena aku juga suka udang.
Tumbuh cerdas dengan biaya terjangkau.
Yang lebih mudah untuk berurusan dengan masalah digital ini.
Pemberitaan di media-media di Indonesia selama ini ketika ada kekerasan itu selalu yang
Gue penasaran dulu karena gue tuh pas lagi main basket, gue tuh selalu impersonate ke Adi Batam.
Udah pada kayak mainnya ya cuman just for fun aja, kayak Irvin.
Dan bahkan juga berasal dari negara-negara Asia seperti dari Indonesia, Malaysia, dan juga Vietnam.
Saya katakan saya ingin fokus dulu nih di pileg gitu.
Soalnya kan emang gue sempet di blacklist kan dari Perbasi.
Yang ada di wilayah barat atau di suburb Laverton.
Telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia.
Nah, kalau tiga rangkaian kereta baru, ya pasti ada dua hal sih Mas menurut saya.
Fase demi fase harus hati-hati dan membutuhkan ketelitian.
Dialihin ke situ emang atau gimana kok?
Jadi memang Indonesia sendiri masih apalagi untuk menuju ke WHO, baku mutu yang WHO yang
Pemenangan Anies Baswedan Muhaimin Iskandar.
Tapi kalau bisa sih selesain kuliah dulu katanya.
Yang kesulitan memperoleh makanan. Just because their tummies are so painful.
Hanya saja mungkin sebetulnya menurut kami di rumah sakit swasta.
2012? Tahun ketiga sama tahun keempat. 2 tahun terakhir itu juara.
Tapi diizin oleh Gubernur Ali Sadikin.
Kaitannya tidak hanya terkait dengan siap atau tidak.
Kalau misalnya Daniar, Daniar pernah ada cerita kocak nggak sih?
Dipanjangin lidah lo apa gimana sih, Bu? Jadinya?
Jadi salah satu masalah itu yang perlu disadari juga bahwa.
Habis itu ya udah, gue kan masih nggak percaya kan.
Dan ini sejalan dengan kebijakan dari ICV.
Tapi kita ingat ya, sekarang kita kan tadi.
Udah klop banget lah gue sama Coach Rajko gitu.
Dan beberapa kementerian lembaga sudah melakukan upaya itu.
Lo bisa dengerin di akun YouTube CNN Indonesia. Jangan lupa sekalian di like, comment, dan subscribe.
Karena saya kenapa?
Ia harus memperlakukan hewan dengan baik sebagai sesama makhluk hidup.
Salah satu tugas individunya saat kuliah.
Dan tentu saja fasilitas yang diberikan harus bisa memberikan akses terbaik.
Tidak bisa hanya dilihat dari satu sudut pandang kesuksesan ataupun komersil ataupun dan sebagainya.
Karena pasti tidak ada pemanggilan keempat menteri itu pasti didasarkan pada kepentingan atau kebutuhan kebutuhan tertentu.
Yang ada di sektor pariwisata dan ekonomi kreatif ini bisa kita selamatkan.
Untuk membuat hewan merasa nyaman dalam berkomunikasi.
Ataupun dari agen juga mungkin sudah tinggi.
Sudah 9 atau 10 orang pada hari ini.
Yaitu memang harus dihitung-hitung dulu, Mas.
Ada yang beli bawa ke Jepang, bakal dia pakai sendiri.
Sejak kecil membuatnya lebih peka.
Itu kan kakak di PJ juga ngomongin.
Untuk gue masuk. Cuma.
Gitu ya, khususnya di wilayah Jawa Barat dan juga DKI.
Enggak sih, sebenarnya kan saya juga ada kerja juga ya. Maksudnya saya kan kerja di oil and gas juga.
Tahun ke depan, Ruang Imersifku juga akan membuat cerita terkait antariksa dan samudra Indonesia.
Nah, di tahun 2023 perlu kami jelaskan bahwa di tahun 2023 ini mengalami penurunan juga sebesar.
Karena masuknya penyidik-penyidik.
Nah, saya juga sempat, saya juga jadi waktu itu sempat ini juga tuh saya tuh sempat sambil nunggu.
Teridentifikasi dari 268 itu.
Karena bukan tidak mungkin Anda berpotensi untuk dirugikan.
Dan di malam pertama terkait dengan masalah pelayanan kesehatan.
Saya botak dan bawa Vincent sudah tidak ada brewok. Ya kan?
Nah, belum lama di sebagian tempat di Kuala Lumpur ada petugas-petugas kesehatan yang didampingi oleh petugas keamanan.
Dan tiba-tiba helikopter yang ditumpangi bersama pejabat senior lainnya dinyatakan mendapatkan kecelakaan begitu ya di perbatasan Iran dan Azerbaijan.
Di pasal 18 kan disebutkan.
Oh, itu pas lagi ngapain, Dok, ditawarinnya, Dok?
Itu kan ngaco tuh jalan pikiran itu kan.
Oke, apakah dalam evaluasi ini juga ada rekomendasi dari pihak kepolisian perihal pembatasan usia penonton atau pengunjung acara, event, konser?
Tandanya bara api sudah siap.
Kasus gagal ginjal akut ini seperti lempar tanggung jawab antara BPOM dan pihak industri ini.
Ngomong-ngomong Edo, ada di sebelah lu gak, Cen? Kayaknya di Trans juga ya lu ya?
Untuk Mbak Viral ini gudegnya pas.
Nah, kenaikan biaya yang signifikannya itu seberapa?
Gimana kok besok? Gue bilang ya udah oke besok kok.
Sebenarnya 2014 saya udah pernah.
Harus kayak ngasih tahu mereka kapan.
Untuk keamanan pangan mereka sendiri.
Setelah itu, campurkan kacang yang sudah dihaluskan dengan adonan bumbu.
Dengan klaim dapat mengurangi rontok dan membuat rambut menjadi lebih halus.
Gue di blacklist namanya dan.
Maksudnya kalau tiba-tiba diambil sama tim ini di luar kota.
Merit nggak merit, anggapnya merit lah.
Kemudian batasan penonton kami minta dibatasi sampai dengan 10.000.
Tetapi tak jarang yang datang dari luar Jogja.
First impression saya menggunakan ini, pertama adalah layarnya luar biasa bagus.
Angka realistisnya di samping tadi ditambah dengan kenaikan harga bahan pokok.
Untuk menambah cita rasa, siapkan jeruk purut segar.
Oke, dari pemeriksaan sementara artinya ini melibatkan tidak hanya pihak penyelenggara event.
Dua juga sama, satu semester juga.
Pengertian daripada putusan itu adalah.
Jadi dari sisi penerimaannya ini.
Untuk tidak merugikan Pak Jokowi atau Pak Presiden.
Apakah kondisi saat ini masih memungkinkan dan berapa kira-kira yang signifikan untuk mencapai keuntungan dari PT KCI sendiri, Mas?
Kalau umur 19 sampai 23 ya kayak bener ya?
Nah, untuk itu satu-satunya cara adalah.
Nah, sekarang kalau kita melawan asumsi.
Berarti kan itu kakak pertama kali datang ke Jakarta kan umur 16.
Makna tersendiri bagi masyarakat. Nah, terutama juga karena dapil saya adalah di Bandung.
Gue ngikutin loh mereka loh dari zaman mereka.
Atau yang kedua menjaga tren ya, tren positif, tren kemenangan yang diraih oleh Golkar sejak mulai pilkada tahun 2020.
Dari layout yang diterima oleh kepolisian ketika pihak penyelenggara pertama kali mengajukan perizinan.
Itu harus ada yang dipertanggungjawabkan.
Selamat pagi Reza, bagaimana harga daging ayam di tempat Anda melaporkan saat ini? Apakah masih terjadi lonjakan harga?
Hak guna bangunannya yang dimiliki telah berakhir.
Maupun juga supaya nanti tarifnya.
Ya, saat ini masih kita ikuti bersama konferensi pers yang disampaikan.
Contohnya ya seperti tadi yang waktu pengambilan di tempat titik sampah liar.
Bertanding di SMA 3 itu berpengaruh banget ya kayaknya ya.
Warga Kelurahan Manggarai, Kecamatan Tebet, Jakarta Selatan ini.
Cuma kita sih semua udah merelakan sih.
Hampir semua mungkin, kecuali Raven belum main Raven. Raven masih di, kemarin terakhir di THB itu dia juara.
Oh, berarti kalau komplotan anak basket yang gak jadi maksudnya ke trans semua ya?
Hingga saat ini untuk warga negara Indonesia secara umum jika tidak ada kontak langsung dengan warga India dipastikan mereka bisa diizinkan kembali.
Bunga edible yang digunakan di antaranya bunga telang, antirrhinum, pansy, mini dianthus, miniature roses, dan chive blossom.
Selamat malam Bapak Ibu hadirin yang berbahagia.
Angka pertumbuhan ekonomi, angka milik pemerintah.
Kalau pemakaiannya kira-kira berapa sih dalam satu hari atau satu minggu yang dipakai itu?
Misalnya tentang ventilasinya, tentang suhunya, tentang pencahayaannya.
Sesuai dengan bagian yang mereka inginkan.
Dan produktivitasnya ini harus selalu efektif ya Pak.
Adalah tekstur pancake-nya ini sendiri.
Dengan seperti itu kita ada persatuan.
Yang diberikan oleh Gubernur DKI pada saat itu, Ali Sadikin.
Kekurangannya adalah kapasitas kitanya yang kecil. Jadi kalau untuk memenuhi kebutuhan industri ini masih agak sulit.
Dan negara-negara yang bersangkutan yang kemungkinan ada sentuhan langsung ataupun interaksi langsung dengan warga India.
Baru kemudian apakah itu ditopang oleh jaringan atau instrumen partai politik pendukung.
Dulu sempat kan ngebela PON untuk Jabar 2016.
Yang sebelum-sebelumnya kerjaan baru selesai di akhir waktu.
Anda harus siap-siap kecewa ya.
Ketika Korut menembak misal akan diberikan misal nota gitu ya.
Setiap kebijakan yang disodorkan oleh pemerintah.
Yang jangan terlalu digital. Atau ada beberapa baby boomer yang memang mengerti, silakan gitu. Jadi jangan yang nggak mengerti atau apa diberi tanggung jawab ya jadi kacau.
Rekomendasi yang sifatnya umum. Nah, ini yang memang agak katakanlah ya menjadi kunci untuk mengikat semuanya begitu.
Jadi ini juga merupakan salah satu upaya.
Ada beberapa jalur evakuasi yang akhirnya tertutup oleh penonton.
Tapi nih sebenarnya bisa nggak sih Pak dikasih
Karena sebagaimana kita ketahui bahwa sebagian.
Kan. Cuma kalau pemainnya udah komplain, mereka udah hatinya agak berat, itu udah nggak mungkin bisa maju.
Menteri Pendidikan bilang merdeka belajar.
Karena tentunya harapan masyarakat selain ya bisa mendapatkan hiburan, refreshing, dan lain sebagainya.
Manajemen bisnisnya udah susah menurut gua. Nah.
Nah, tiba-tiba gue ngeliat lu main di PON untuk Jabar.
Ini pada waktu itu pemerintah Cina bersikukuh tidak melanggar hukum internasional.
Cuman yang kasih beasiswa itu kan biasanya dari atas kan.
Kapal-kapal gitu, aviasi, kapal terbang, kapal laut.
Nempel-nempel, takutnya ntar malah lembab, berjamur, malah ujung-ujungnya infeksi, kakinya sakit.
Kami akan membangun rumah sakit modern.
Menurut Guru Besar Farmakologi Universitas Indonesia, Yahdiana Harahap,
Karena saya datang dari keluarga etnis Tionghoa.
Sama ada lagi minta kalung.
Itu Gunung Gede asal 2-3 kali seminggu sih.
ASG 2012. Oh, Asian School Games. Oh, dia yang megang.
Menghabiskan gas LPG 3 kg yang digunakannya memasak.
Maksudnya berpihak tuh boleh nggak sih dosen atau akademik di kampus itu?
Ide-ide itu abang ini biasanya abang tumpahin atau abang tuangin di mana, Bang?
Bisnis geotermal atau panas bumi memiliki prospek cerah.
Akan mengegaruk atau mencakar ketika menemukan zat terlarang.
Dari 80 kg daging yang diolah, 40 kg di antaranya adalah jando.
Bisa, langsung gue join HBL kan.
Dan kalau kita simak, Indonesia sendiri menangnya di tahun 58 di Singapura.
Enggak. Saya ngekos.
Dan akan mencoba karir di luar basket.
Dan mudah-mudahan dalam waktu dekat kita bisa menyelesaikan karena memang saat ini kita sedang menangani dan mereka ini tersebar di berbagai daerah.
Tapi aku kalau aku kelihatan gendut gimana sih? Harusnya kelihatan kurus. Ya, dewasa ini kita bisa
Apa selama di sma 3 karena menang terus jadi bayar sekolahnya nggak terlalu ini kayaknya.
Jadi itu transparansi dan tata kelola yang baik.
Dulu aja masih ada kelas aja rumit.
Iya, iya. Tapi dulu pede lah ya Kak masuk ke tim waktu seleksi.
Banyak orang yang ngelirik lu ya, Do ya.
Videonya Kak Augie kan dua kali tuh. Yang pertama.
Tips kelima, menyusun sesi foto rangkaian keluarga.
Adanya tuh 30 miliar utangnya kata ke PSSI.
Hingga 27 Februari, kasus aktif di Jawa Timur mencapai lebih dari 33.000 pasien.
Ngapain bangun IKN yang sekedar menjual tanah air ke pemerintah Cina kan?
Tentu bukan hanya Ita yang membuang sampah popok sekali pakai langsung ke tempat sampah.
Saya pun tertarik untuk mencoba nih.
Bahwa di antaranya adalah anak-anak?
Mengkira-kira atau kemudian menafsirkan.
Tentu proses pasca kejadian bencana gitu ya, alam maupun non alam gitu ya, maupun sosial.
Di mana ini yang tadinya ada 9 garis putus-putus.
Nah, maka saya kira itu akan menjadi pertimbangan. Tapi ketika saya menjadi anggota DPR RI, kemudian Kang Emil di
Mudah-mudahan secepatnya itu semuanya sudah bisa siap ya Ibu ya.
Tetapi Soekarnoisme juga mesti dialihkan isunya menjadi isu ketahanan lingkungan.
Kalau kita lihat juga pemenang untuk gelar terbanyak, kita akan intip di slide berikut ini.
Eh, Ton, tapi ini gue gak tahu ya, ini gue lompat lagi ke belakang sih ya.
Ini semua sebenarnya perlu ketepatan waktu dan ketepatan tempat.
Terima kasih sudah bersama dengan CNN Indonesia Newsroom pada sore hari ini.
Sempat ada seleksi invitational, nggak invitational sih.
Mereka mengetes itu sebelum diedarkan.
Oh, pantesan nama lu kok gak ada yang kayak Komang, Tri gitu-gitu ya?
Bagaimana kita harus menjamin.
Dari 710 orang itu ada 216 orang yang merasakan efek samping.
Tahun 2011 mengabulkan gugatan rekopensi untuk sebagian.
Bahwa inilah yang menjadi keprihatinan kita bersama.
Rahmadi beserta tim kuasa hukum.
Apa, jadi bisa cepat.
Bunga tak cuma cantik dipandang, tapi juga bisa dikonsumsi.
Kita perlu memastikan bahwa besarannya ini tidak memberatkan dunia usaha.
Yang diakui sebagai salah satu negara terbesar yang memiliki cadangan minyak bumi.
Sama ke tempat yang ada gambar-gambarnya di dindingnya sama ini lantainya gitu.
Cuman sekali lagi yang namanya pilkada ini kan politik.
Indobuildco langsung tanpa tender.
Justru itu dulu apa ya, menurut saya tuh yang banyak basket kan komunitas kan kalau dari Medan juga sama gitu ya.
Dan mantan Wakil Ketua KPK Laode M. Syarif.
Yang pertama, tentu kita semua berduka dengan adanya tragedi di Kanjuruhan ini.
Di mana diputuskan di sana.
Jadi kayak kalau bilang aja kalau emang.
Satu ngambil dari produsennya.
Tapi kalau kita cepet terus ah saya mau nyoba yang lain ah.
Sektor yang susah dikarbonisasi.
Itu 2000 berapa, Kak? Cuma dapat kompensasi aja tuh
Mainannya itu dikasih bau-bau tertentu nggak sih?
Membuktikan kepada saya bahwa.
Sampai dengan terus kita maghrib.
Ini Onti, Jasmine. Saat ini, Derry memiliki sekitar
Kalau mengutip dari analis militer Cedric Leighton yang menyatakan bahwa Presiden Raisi ini menumpangi pesawat produksi Amerika Serikat jenis Bell 2.
Termasuk lembaga lembaga masyarakat yang sudah hadir di Cianjur.
Apa ya namanya temenan sih nggak ada yang mikir, aduh beda 4 tahun nih harus lebih wibawa, nggak ada sih kalau gue ya.
Anak bawang pertama yang ikut sama orang-orang tua main gitu.
Tapi kalau sampai ada korupsi, nah itu yang kita harus antisipasi.
Dina Indra Safitri melaporkan dari Melbourne.
Lah itu kok nggak jadi, jadinya ya kayak gitu.
Oke, pemirsa, saya ada di podcast CNN Indonesia.
Toh rekaman videonya kan banyak.
Ada persoalan lain nggak yang benar-benar harus diangkat nih dalam pemilu ini?
Secara acak nanti sampling di lapangan itu.
Tanggung jawab ini memang ini tanggung jawab bersama ya.
Arbi mulai menjadi pembalap di ajang Moto3 Junior GP sejak tahun 2012.
Karena kalau selama bekas pun masih layak untuk digunakan, masih layak fungsi dan berkeselamatan.
Jadi juga menambahkan sedikit saja.
Apakah kemudian lockdown total ini mengindikasikan bahwa fasilitas kesehatan di Kuala Lumpur misalnya juga berhati-hati dengan lonjakan kasus?
Percepatan transformasi digital di Indonesia. Mengangkat tema peta jalan menuju Indonesia.
Sunshine Policy, lalu di pemilu berikutnya Presiden Lee Myung-bak naik.
Untuk menjamin keamanan data partai politik yang nanti masuk dalam sistem informasi partai politik atau SIPOL.
Jadi ini nanti akan apa sampai sejauh mana.
Baik, artinya ada kemudian ketidakfleksibelan begitu ya.
Baik, Mas Toto, pertanyaan saya mungkin agak
Pidato di sidang tahunan MPR.
Karena mereka akan membantu juga mengenai kepelatihan.
Memeratakan kekuatan tim-tim di IBL.
Terkait dengan kasus hukum dan lain-lain.
Nah, ini menurut saya, sebetulnya untuk Jabodetabek sendiri.
Nah, jadi untuk data kependudukan yang sudah bocor ini mungkin dibuat NIK digital.
Sebenarnya peran penyidikan di kasus tersebut tuh waktu itu OJK tuh seperti apa sih, Pak?
Yang memang apakah akan datang di dalam undangan ataupun open house.
Tertulis perolehan hak berdasarkan izin Gubernur DKI nomor 1744 tahun 71.
Kalau keretanya kemudian berkurang secara signifikan karena mengalami proses retrofit sementara penggantinya belum datang. Itu, Mas Yuda.
Iya dong. Habis itu kalau seandainya dia buat.
Sesuai namanya, gedung yang terdiri dari 5 lantai ini hadir dengan konsep sebagai taman bermain atau playground kekinian, terutama bagi anak muda.
Kita akan perjuangkan keberlanjutannya.
Misalnya mungkin apa ya, ketawa atau salah nyebut sesuatu pas lagi siaran Good Morning?
Jika jenis dan spesifikasi air purifier sesuai dengan kebutuhan ruangan kita.
Itu tadi ya beberapa informasi yang kami sampaikan yang menjadi fokus utama.
Apabila terlalu banyak orang mengakses situs tersebut secara bersamaan.
Juara pertama, tahun pertama tuh juara 2, kalah sama ITHB di Jakarta.
Nah, seperti yang tadi Mas Tauhid sebutkan begitu ya, legacy program soal transisi energi.
Tertarik mencicipi sushi blooming cake yang cantik ini?
Di setiap desa di seluruh Indonesia.
Reward and punishment ya ada lah gitu maksudnya kan.
Sehingga dapat menambah kapasitas listrik yang dihasilkan.
Kalau harganya mahal, kita bagaimana yang rakyat yang kecil ini loh.
Ada undang ini dan OJK menjadi penyidik tunggal ini?
Kejadian pas lagi Rivaldo ya kok? Rivaldo yang pas SM mau masuk itu 2 tahun lalu. Iya.
Ya menarik dan biasanya di sana tuh gimana dok? Maksudnya orangnya tinggi-tinggi kah?
For your info, satu pawang hanya akan mengomandoi satu ekor K9 saja.
Yang pertama itu kan ada plastik covernya.
Kami pastikan bahwa kita akan berpihak kepada UMKM dan ekonomi rakyat untuk menciptakan lapangan kerja.
Yang pada kenyataannya itu ditarik kembali, jadi bukan setoran modal.
Untuk KRL yang baru yang masih setahun atau 2 tahun lagi, berarti akan ada potensi kekurangan armada atau kapasitas angkut.
Nah, ini yang tidak diindahkan oleh mereka.
Masih ada upaya-upaya hukum yang masih dilakukan.
Terutama warga asing, diprioritaskan setelah warga negara Malaysia terlebih dahulu mengikuti vaksin yang ada di negara ini.
Tapi selalu mengalami perbaikan.
Adanya prinsip restoratif justice.
Karena sebetulnya faktor utamanya adalah faktor lebar rel di Indonesia itu sebetulnya masih.
Ini adalah kegiatan pemuda pelopor yang diikuti pengurus Kampung Bakat sini.
Dan tetap diadakan TPS khusus pos.
Jadi memang banyak pengamat juga, Mbak, yang mengatakan bahwa persoalan reunifikasi.
Nah, saya merasa pujian beliau kepada saya itu sesuai dengan konteks-konteks kerjaan yang dilakukan seperti kemarin di Jalak Harupat mengenai sepak bola itu.
Kita akan melakukan upaya-upaya perbaikan sistem.
Baik, selain itu juga di sini juga dekat dengan perbatasan dengan Mesir dan lain sebagainya.
Kita juga akan mengirim 10.000 anak-anak.
Dan akan lebih berpengaruh pada 1 tahun bahkan 5 tahun ke depan.
Dan potensi itu bisa dilakukan oleh siapa pun yang jadi presiden nanti.
Kayak udah terlalu lama gitu loh di dunia basket.
Di hadapan orang tua Brigadir Yosua, Ferdy Sambo mengaku menyesali perbuatannya. Namun
Tetapi pidananya bisa dilaporkan ke kepolisian tentunya karena merupakan tindak pidana umum tentunya.
Mulainya. Sampai kita pindah.
Data dari sensor milik DLHK menyebut pada 2023 polusi Bandung Raya berada dalam kategori sedang.
Ahli gizi Rita Ramayulis mengatakan pada dasarnya
Saat ini di OJK.
Prabowo dan Anies saya tahu mampu.
Pas waktu di terapi Reiki tadi, terus kalau dari penjelasan Mas Dery tadi,
Dan juga saat yang terbaik untuk
Yang mereka di dalam penilaian kita nanti untuk menjadi calon kepala daerah.
Fasilitas kesehatan yang layak itu artinya apa?
Sering saya sebutkan bahwa ternyata ada faktor faktor produksi.
Dengan cepat telah merebak ke berbagai negara berdasarkan data terbaru yang dihimpun tim Litbang CNN Indonesia.
Jadi kita make sure produk yang kita hasilkan nanti tidak ada bakteri, E. coli dan sebagainya.
Tempat pembuatan drama Korea tersebut.
Royalti penggunaan tanah HPL.
Kalau untuk ayam kampung mah ya standar aja sih.
Pemain juga belum tentu mau ngasih tahu kalian semua.
Resiko ini muncul jika bahan yang digunakan untuk bahan baku pembuatan kertas merupakan hasil dari daur ulang yang mengandung zat kimia berbahaya.
Kampung Dinamo Surabaya tak sekedar hadir untuk menyediakan jasa.
Akan kita salurkan ke organisasi.
Apa yang akan dilakukan oleh para buruh terkait hal ini, Bu?
Dalam rangka lebih berkembang, terutama di negara-negara berkembang, termasuk Indonesia.
Dibanding Marcel Bonfield untuk tembak last shot.
Tetapi menjadi ranah dari Kementerian Dalam Negeri.
Apa saja aktivitas ataupun hidangan khusus yang sudah disiapkan oleh Istana Negara untuk warga?
Ya, memang ada dua hal yang bisa kita sampaikan di sini.
Ketan hitam ini kan makanan tradisional yang di zaman sekarang tuh bisa diterima sama banyak orang, terus rasanya juga enak.
Ikut menjadi bagian pemenangan menjadi pemenang di Pilpres dan juga di Pileg.
Berikutnya adalah proses laminating.
OJK juga sebelumnya pernah masuk di kasus ini.
Baik, Pak Alfons, apakah kemudian
Kemudian juga ada cawe cawe presiden, kemudian juga dugaan penggunaan aparatur negara.
Saat baru masuk, pengunjung akan dibuat kagum dan puas menyaksikan kumpulan video budaya dan seni Korea di Hiker Wall.
Nah, cuman ini kan di PN Jaksel sama PN Jakpus.
Dan itu ini ya kemarin juga sama Keneo ya, gue terakhir ngeliat lu kan pick up game juga tuh sama Irvin tuh.
Apakah dengan izin itu negara Bang Ali mengalihkan hak atas tanah kepada Indobuildco? Enggak.
Bagaimana saya memadu pengalaman itu?
Yang pernah mengalami kerusuhan Mei 98.
Terkait dengan persiapan debat, Ketua Tim Kampanye Nasional Rosan Roeslani
Sudah selesai makan berat, rasanya masih belum lengkap kalau tidak ditutup dengan makanan manis dan segar.
Debat cawapres yang akan digelar di Jakarta Convention Center ini.
Nah, sekarang diperkecil di ruang perawatan satu ruangan.
Rita menyatakan jawabannya adalah fakta.
Ditemukannya 8 kasus COVID-19 baru dari Indonesia.
Jasa perakitan dibanderol mulai dari Rp300.000 hingga jutaan rupiah tergantung besaran unit.
Contoh misalnya kami misalnya dengan BNPB kemudian melihat misalnya ada situasi di mana anak di tenda itu.
Dan kemudian kalau untuk gelar Thomas Cup terbanyak juga di Thomas Cup.
Dan berikut sejumlah tokoh yang akan diusung Partai Golkar dalam Pilkada 2024. Kita akan lihat bersama.
Tapi justru akhirnya meninggalkan sampah, berdampak negatif terhadap lingkungan.
Berdasarkan Peraturan Menteri Perdagangan Nomor 11 Tahun 2020.
Enggak. Gue penting gue kenyang.
Pengguna bisa bebas browsing aplikasi yang terinstal di gawai cukup dengan melihatnya.
Tapi 4 itu cuma ada berapa spot sih?
Nah, itu di situlah food stylist.
Untuk memilih ayam hidup yang berada di sini.
Terletak di pesisir Jakarta, Ancol tentunya juga memiliki kuliner yang khas, yakni seafood.
Apakah Anda melihat juga ke arah sana begitu, Pak Alfons?
Persoalan konektivitas bisa mudah diatasi jika memiliki satelit yang memadai.
Yang sangat aktif dan dilalui oleh kapal-kapal dari berbagai negara.
Jangan lupa sarapan karena sarapan itu penting ya.
Ada ultimatum besar-besaran, ultimatum tegas yang disampaikan oleh Korea Selatan ke Korea Utara.
Udah mau jalan 3 tahun nih sekarang nih.
Next itu adalah smart glass yang akan terus berkembang.
Nanti saya serahkan kepada Pak Chandra dan Pak Saur.
Ketemu sama Mas Erick Thohir. Oke.
Walaupun mungkin emang ada orang bilang, wah mungkin udah telat lah.
Terakhir, berikan pakan yang sesuai dengan kebutuhan gizi.
Lalu kemudian memastikan bahwa anak ini misalnya tidur tidak aman gitu ya, masih terbuka dan segala macam.
Saya sempat membaca sedikit informasi.
Nah, ini yang perlu di terus adanya misalnya oknum yang melakukan penyerangan.
Do, tapi lu masih pengen main 5 dulu kan ya?
Ini yang masih kami dalami.
Dan sekarang masih diproses di MK dan menunggu jadwal sidang.
Masih SMP. Saya kebetulan saya prapon itu saya SMP pindah sekolah.
Dia mereka melakukan meeting-meeting, melakukan apa namanya itu kajian terkait dengan apa angka yang akan kita rekomendasikan ke gubernur.
Yakin apakah pendapat ini sudah tepat?
Gitu. Nah, jadi ini saya kira kan apa namanya, modal baru buat Partai Golkar untuk menangkan itu.
Jadi sumber daya intelektual di situ masih terbatas.
Tetapi itu malah menurunkan angka itu.
Nah, kita zoom sedikit wilayah Gaza.
Atau yang menjadi organisasi yang mendukung petisi.
Andre Kayana juga pindah juga tuh ya kan. Iya. Pindah ke Iya.
Dengan demikian ini harus diolah.
Dan juga terkait bagaimana.
Menumbuhkan industri asuransi itu kemudian.
Kalau misalnya pakai satu genggam, bisa misalnya masuk 50%.
BPJS Kesehatan ini kan tinggal 12 juta saja.
Tanpa saya bela tuh. Siapa?
Tapi sampai sekarang cawapresnya nggak jelas tuh.
Pas main sama SMA udah kebiasa.
Sebenarnya untuk mengharapkan dana kemanusiaan internasional.
Yang penting apa pun yang enak gue makan, gue makan. Iya.
Kemudian juga ada indeks tertentu nih, adalah formula alpha nih.
Kementerian Reunifikasi Korea Selatan itu yang nggak usah ada juga gitu.
Sementara itu, Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto menyebut cawapres nomor urut 3.
Jadi dia berharap bukan karena kita kakak adik itu jadi lebih gampang gitu.
Nah, itu kan akan menambah komponen biaya.
Kebetulan masih liburan sekolah.
Penyumbang terbesar dari gas polutan adalah dari transportasi.
Yang tidak kunjung selesai.
Ya, karena kelas standar itu
Bilang, Ken, kayaknya gue mau masuk Jawa Barat nih. Kira-kira gue bisa nggak ya?
Jadi ditemukan penelitian bahwa pada laki-laki yang rajin mengkonsumsi tomat,
Perilaku menunda menyelesaikan tugas atau pekerjaan secara sengaja dan terus-menerus.
Kita mendengar tentang statistik.
Perkakasnya pun juga kurang lebih ya seperkakas kayak yang digunain oleh orang makeup ya.
Membangun Indonesia yang beradab.
Bagaimana ketika Kang Emilnya di Jakarta dan Anda di Bandung?
Jadi Jokowi sendiri yang bela Prabowo kan.
Timnas Indonesia tuh langsung beda banget pas ada dia menurut gue.
Yang mampu seandainya 40.000, yang nggak mampu mungkin 15.000.
Apakah kemudian nantinya jika publik akhirnya mengetahui Pak Erick sama siapa nih, itu berarti perintah dari Pak Presiden, tegak lurus, Pak?
Itu akan ditempatkan secara khusus dekat dengan kami.
Tapi kalau misalnya untuk acara-acara di KJRI.
Gratis malah dibantu ya?
Dan yang semakin memperburuk keadaan adalah bahwa ketika Ramadan muncul, maka berbagai macam aktivitas untuk masyarakat kembali terbuka seperti bazar Ramadan dan lain sebagainya.
Kalau dibebankan kepada masyarakat itu bisa berupa kepada kenaikan tarif KRL.
Ya, waktu itu masih balik bareng Yesaya.
Waktu itu ibarat ikut ponnya Banten gitu.
Bukan hanya persoalan komunikasi, satelit juga berguna untuk mitigasi bencana, perikanan, pertanian, hingga pertahanan.
Baik, artinya menurut Anda ketika PDP sudah menjadi
Kalau November sudah mulai hujan, tentunya daerah-daerah potensi produksi ini harus betul-betul kita genjot.
Ada di kawasan Pecinan Glodok, Jakarta.
Nah, ini nanti akan jadi pertimbangan ya, akan pertimbangan. Termasuk nanti juga diskusi pertimbangan dari si kandidatnya.

Iya, temannya Ko Kimong lah gitu.
Ketika misalnya di dapur seorang chef yang lagi bikin makanan ini.
Dan berikut kami tampilkan latar belakang masalahnya.
Termasuk keluarga saya dengan.
Kebetulan langsung sama Coach Romy Chandra ya.
Selain sate, bumbu kacang yang gurih juga menjadi favorit.
Platform streaming video ini menghadirkan lengkap berbagai saluran televisi nasional maupun internasional. Yang suka nonton series sampai olahraga. Yang butuh
Kawan-kawan sekalian, kami masih memberikan.
Dan tentu konteks daripada pembentukan koalisi itu masih berjalan.
Badan Penyelenggara Jaminan Sosial BPJS menjadi bahan pembicaraan di pertengahan Mei 2000.
Sate jando diburu penikmatnya sejak lapak berjualan dibuka pada pukul 7.30 pagi.
Namun sebelum itu saya ingin mengingatkan bahwa berdasarkan pasal 24.
Dan gini loh, tanpa dukungan dari Komisi 6 yang terdiri dari berbagai partai, tidak mungkin juga transformasi BUMN bisa terjadi.
Ini kan harus diisi oleh stabilisator.
Saat ini pemerintah tengah menyiapkan data calon penerima rice cooker.
Iya. Eh Do, tapi lu ada kayak wishlist gitu gak sih sebelum lu masuk ke Perbanas gitu?
Jadi berpatokannya sama Kemenlu.
Ya. Tuh. Ini hampir sekilo setengah deh kurang lebih.
Jadi berhenti di situ akhirnya tetap main basket.
Kalau kemarin kan ada prediksi dari KCI maupun KAI bahwa
Baiklah, Mas Tauhid Ahmad, Direktur Eksekutif Indef.
Akhirnya kan makamnya juga dimakamkan di sini juga ya.
Baik, kita akan lihat seperti apa kemudian perjalanan dari RUU ini.
Nanti beras akan mengembang ketika direbus.
Tentunya limit dan juga tenor yang diberikan akan berbeda dari satu debitur ke debitur yang lain.
Ini yang kita tidak mau kan.
Salah satunya adalah noda di talenan.
Dan tentu saja keresahan yang muncul.
Sekolahnya memang maunya ke mana arahnya.
Tapi di situ kita mix dengan popok karena ternyata dengan popok itu ada serat-serat yang bisa membuat beton lebih lentur.
Nggak ini gue nggak dapet beasiswa waktu pesantren.
Ya, Volumenya mungkin sekitar 10 sampai 20 sih. Volumenya kira-kira?
Seperti kotak suara, surat suara, DLL, dan juga nanti kami semua yang akan menghitung suara dari TPS itu pada tanggal 14 nanti.
Yang paling murah BPJS itu kan 35.000.
Kita berharap ide dan gagasan.
Soalnya waktu itu pernah ngobrol sama Kenart, anak UPH juga.
Untuk hal-hal yang konsumtif.
Kalau berita terkini, bacanya di cnnindonesia.com gitu.
Jadi tapi beruntung lah ya milih Jabar.
Kemudian kalau kecap itu tidak ada efeknya terhadap batuk sebenarnya.
Karena saya ini sebagai Menteri BUMN ada habisnya.
Karena sudah digantikan oleh apa istilahnya oleh biogas ini, ya, karena kita.
Akan dibuka dari jam 10 pagi sampai dengan selesai.
Dalam ancaman kan, berkurang kan.
Pendidikan yang ada di Kampung Bakat yang diikutkan kegiatan ini adalah jenis pelatihan-pelatihannya.
Mas Adit, sebelum kita membahas mengenai kira-kira tarifnya berapa, harga impornya berapa.
Itu kita sudah mulai melakukan survei.
Bahwa kejahatan-kejahatan ini cepat atau lambat akan tercium gitu.
Tapi yang pasti perintah tertulis itu konsekuensinya pidana.
Nah, ini salah satu keunggulan dari Ray-Ban Meta adalah ini nih.
Sukanya yang modern-modern.
Meskipun demikian, tentu ini perlu terus dikonfirmasi.
Buktinya kita mencari orang.
Ataupun juga aparatur pemerintah untuk memenangkan paslon tertentu.
Saran sih dari gua lebih diperbanyak lagi untuk lapangan-lapangan basket.
Ada tuh timnya teman-teman saya lah.
Meski memiliki keterbatasan gerak karena faktor usia yang sudah menginjak 68 tahun, Sri enggan hanya berdiam diri di rumah.
Maka akan ada potensi kekurangan sarana atau kapasitas angkut.
Dibangun di atas area zona pemanfaatan seluas 1,3 hektar.
Kita compare sama latihan zaman dulu ya, aduh.
Namun lebih banyak lagi yang tidak sempat tercatat.
Kemudian agen 13.500, sampai ke pasar itu sudah harganya bisa lebih dari 15.000.
Sektor jasa keuangan, di perbankan, pasar modal, industri keuangan non bank, kami sangat mengharapkan lapor ke OJK.
Memang itu mungkin tidak hanya di Bandung, di beberapa kota itu akan masih berat untuk Indonesia.
Ada Jogja dan ada Kalimantan.
Maksudnya jadi ikut belajar bareng sama pemirsa juga tuh.
Tesnya itu bukan kayak pancake biasa sih.
Atau apa nih Bang? Kenapa jadi hobi naik gunung?
Di OJK dan juga 5 PPNS yang mereka ini berasal dari BPKP.
Lebih dari 60 juta.
Room service ataupun juga medis yang selama ini memang.
Tapi gue tahu dia tuh pengen banget bikin habits yang bagus untuk para pemain ini gitu loh.
Oke, kalau kemudian isu-isu yang berkaitan dengan kita.
Misalkan salah satunya dari Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristianto.
Bikin basah ketek, guys.
Jadi cuma bisa beli dua pemain itu harganya
Kemudian untuk kepentingan khalayak banyak yang lebih membutuhkan.
Maksudnya tough game-nya, maksudnya lawannya papan atas gitu ya, kita paling.
Masalah privacy yang ditakutkan banyak orang sudah dijawab di sini karena ada lampu notifikasi.
Pertamina mengklaim sejumlah upaya menghasilkan energi bersih sejak 2019 dalam bisnisnya telah menurunkan emisi karbon perusahaan.
Jadi kayak udah tinggal bareng aja lah.
Bung Lex.
Jadi kita punya kewenangan untuk melakukan penangkapan penahanan.
Agraria, sumber daya alam dan energi, hingga pembangunan berkelanjutan.
Ini para masyarakat juga dapat langsung meminta untuk dipotong.
Berarti kalau nanti surat penugasannya sudah lebih resmi.
Apakah pemanggilan menteri ini akan dapat memengaruhi putusan MK?
Nah terus gue mikir kan, gue liat ini siapa ya, kok kayaknya pada keren keren gitu.
Tidur apakah lebih nyenyak atau malah lebih nggak nyenyak di rumah?
Ataupun bagian daripada pengembangan anak muda Indonesia.
Dan Badan Pengawas Obat dan Makanan Amerika Serikat atau FDA.
Terus ya udah kita mikir anak-anak yang lain pada bilang ya udah balik aja yuk ke kota masing-masing.
Justru saya membela hak masyarakat adat di situ atau masyarakat asli Kalimantan.
Itu menjadi kewenangan hakim.
Saya sangat senang sekali bisa berpuasa di negara Rusia karena ini baru pertama kali saya merasakan puasa di negara Rusia.
Nanti saya akan jelaskan lebih detail lagi kepada Anda.
Telah mengirimkan beberapa kali surat kepada manajemen PT Indobuildco mengenai pengosongan lahan ini.
Baik sebagai kepala negara maupun sebagai kepala pemerintahan.
Karena putrinya itu menikah dengan ulama yang dari Cina, dari Tiongkok.
Berarti artinya juga mungkin nanti jalannya juga proses negosiasinya lebih akan condong kepada PAN ya Pak?
Di antaranya ialah sampah aluminium foil yang bisa diolah menjadi gas helium.
Benar, benar. Gitu sih pada dasarnya.
Tapi juga dari berbagai daerah luar Jawa Timur.
Ada tiga, ya. Jadi kita menyebutkannya.
Sejalan dengan pertumbuhan penumpang maupun peningkatan mobilitas masyarakat.
Penyidik OJK itu terdiri dari penyidik Polri.
Kalau sekarang alhamdulillah saya teh nemu Instagramnya BSB, ya. Jadi bisa di recycle.
Antara Kominfo dengan BSSN bisa berkoordinasi dengan baik.
Oke. Berarti sekarang abis beres PON masuk Satya Wacana nih?
Lalu juga ada gas alamnya, lalu ada juga minyak bumi.
Eksfoliatornya juga dapat membantu membersihkan penumpukan kotoran pada kulit kepala.
Cuman udah lahir besar, ya lahir di Jakarta sih, cuman besarnya di Bekasi. Jadi nggak ada logat-logat timurnya tuh.
Nggak usah jauh-jauh lah, kayak model New Zealand.
Yang ditetapkan oleh hukum laut PBB atau UNCLOS.
Ini.
Kalau tahun lalu kan kita ambil Maumere.
Lebih baik berhenti berproduksi.
Sedangkan yang main basket ada berapa ribu orang.
Sehingga orang hanya mengetahui data kependudukan, nik dan nama.
Saya menunjukkan bagaimana trauma yang dia alami.
Misalnya, oh.
Kepastian sebenarnya, belum dapat kepastian kontrak.
Yang pertama adalah soal anggaran militer pertahanan Indonesia.
Jadi ya sibuk dan juga lumayan juga bisa mengisi hari.
Pintu masuk kereta dan pintu penghubung antar kereta sudah menggunakan pintu elektrik otomatis.
Jadi kebayang ya kalau 500 orang dikali 5 menit itu sebenarnya waktunya bisa jadi sangat panjang banget. Kayak
Memang menjelang Hari Raya Idul Adha atau Idul Fitri.
Saingannya kuat banget sih itu. Iya. Ya itu.
Oke, oke. Tapi untuk pembagian waktu kerja aman lah ya kayaknya ya.
Panggil Cio aja gitu, jadi lebih gampang.
Dan kemudian serat lebih mudah kita pisahkan.
Dan itu sekitar akhir Agustus dan awal September.
Itu Ragunan dulu. Nah, terus sempat ditawarin saya.
Akhirnya proses distribusi kita ke pasar itu terganggu.
Beberapa keluhan tentang pengguna BPJS ini kan.
Itu pertanyaannya adalah apakah berdasarkan jual beli? Enggak.
Gue mendapatkan kesempatan beberapa kali.
Kalau Mas Rajif sendiri sudah divaksin?
konsumsi tauge dua ratus gram per hari sudah mencukupi kebutuhan akan vitamin e pada tubuh
Waktu itu mintanya yang bunganya gede gitu.
Puisi Chairil Anwar ini.
Ini tuh ukuran 60 kali 60. 60 60 Ya. Jadi satu cetakan ini cukup tipis, hanya 1 cm.
Sama dengan kemarin menghadapi pileg gitu.
Dan dalam rangka memperkuat penerimaan negara, kita melakukan beberapa reformasi pajak.
Gua kan di pas tahun 2015 tuh kan pertama kalinya kan Santo Yosep masuk semifinal setelah Quentin yang bawa sebelumnya. Iya.
Meski begitu, selalu ada resiko yang dihadapi ketika pelonggaran diberlakukan.
Nah itu yang penting kita sama-sama ini mimpinya mau atau tidak.
Tapi tentu jangan main appeal-appeal tanpa melihat tadi.
teredit delapan puluh dari handphone yang terkini itu foto itu sudah teredit delapan puluh dari handphone yang terkini itu dengan teknologi yang kita dapatkan itu foto itu sudah teredit delapan puluh
Tidak bisa dikatakan zona nyaman juga ya.
Presiden Joko Widodo memperkenalkan kelas rawat inap standar atau KRIS.
Kesempatan ini ditanggapi serius oleh platform streaming video berbayar atau premium.
Terus di sisi lain juga PAN sempat menyodorkan nih Pak proposal Erick Thohir bersama dengan Prabowo Subianto. Gitu.
Meskipun memiliki tujuan baik.
Dibanding Marcel Bonfield untuk tembak last shot.
Karena bagaimanapun juga banknya merasa akan dirugikan atau beberapa nasabah dirugikan.
Pada kadar tertentu tidak berbahaya.
Sehingga hal-hal yang kita tidak harapkan tentu bisa kita sama-sama lakukan upaya.
Nah, mungkin ya. Kalau mereka mengakunya seperti itu kalau mereka.
Pembelian paling logisnya ya selama ini bisa dilakukan dari Jepang.
Karena kuasa hukum dari pihak pemohon itu kan tidak dapat.
Sudah memberi saya kesempatan untuk bicara di program Anda hari ini.
Ini butuh sejam lagi ntar lu ngomong.
Karena lu udah tau lah ya apa aja yang harus dilakuin.
Tapi saya lihat-lihat aja kalau ya orang.
Tapi banyak mungkin pertimbangan yang perlu didiskusikan lebih lanjut begitu.
Baik, ini sehat-sehat aja ini ya.
Jadi kalau dibilang Indonesia emas, ada bonus demografi.
Jadi kalau ada duit yang beli gas LPG.
Satria. Waduh, nggak tahu tuh.
Lalu berikutnya ada Hong Kong yang menutup penerbangan dari Indonesia.
Jadi ya muncullah angka yang tadi antara rata-rata 1, sekian persen yang memang.
Salah satunya Emilia Niko. Pesatnya perkembangan kuliner di Indonesia menjadi gerbang baginya membidik pekerjaan yang menjanjikan itu.
Anak-anak dapat belajar dengan cara yang menyenangkan untuk menjelajahi hutan dan makhluk hidup melalui dongeng virtual.
Lalu kemudian dari resiko-resiko lain bisa kita antisipasi, bisa kita cegah.
Dan mereka tidak mendapatkan perlakuan yang diskriminatif.
Kue khusus khas Kalimantan.
Di tempat di mana pikiran itu.
Dia tuh bisa perform di level Asia. Waktu itu gue inget di FIBA Asia tahun.
Situasinya mungkin akan berbeda.
Kalau di podcast ya masih lebih aman sih kalau ngomongnya agak buka-bukaan. Iya.
Nah, langkah pertama tentu saja bagaimana menginternalisasi.
Kemudian B2B atau business to business, itu matchmaking.
Jam 00.01 itu sudah.
Oke, dari pihak manajemen penyelenggara acara.
Hal ini juga karena penyerapan kandungan kopi bubuk ke dalam rambut tidak dapat ditakar secara ilmiah.
Ya, kalau terkait nanas dengan kesuburan bisa kita katakan masih mitos ya.
Tapi selain itu sih bokap selalu support.
Telah tiba di tanah air Senin 3 Januari.
Ton, si kalau SM Semansa itu si ini bukan sih, si Regita bukan sih?
Ekonomi 7-10% juga nggak tercapai itu.
Kelas tari ini salah satu sesi paling lama di Kampung Bakat.
Karena kan udah lulus juga ngejar kuliah juga kan di sana.
Berapa SPT yang diterima oleh
Jelas berarti bukan ada aneh-aneh.
Nah, oleh karena itu terus masih kami dalami.
Ekspor juga kan. Walaupun harganya bersaing dan mahal ini kayak termasuk barang mewah ya untuk interior ya. Iya, betul, betul, betul, betul. Luar biasa. Jadi dari popok. Sekitar.
Karena pada hewan itu ada 8 cakra.
Dan mereka akan memasukkannya ke dalam muri.
Sudah sangat detail dan juga sudah sangat dalam tanda kutip memenuhi lah hidup layak gitu ya.
Ya semi pro zaman dulu mungkin ya.
Selamat pagi Ibu, dengan Ibu siapa?
Itu sangat menerima gue. Welcome.
Saya akhirnya join sama PJ.
Oh, dulu pas dulu sebelum ikut DBL pernah gitu.
Layar LED berukuran 31 x 5 meter.
Menurut Anda, apakah ini adalah keputusan yang tepat?
Atau 0% karbon di tahun 2000.
Terutama karena di kita itu Polri ada penugasan di penyidik kita.
Virus COVID-19 varian Omicron yang pertama kali terdeteksi di Afrika Selatan sejak 24 November lalu.
Terkait dengan apa saja yang mungkin saja akan menjadi bahan perdebatan yang akan berlangsung nanti malam di debat Capres 2024.
Nah, tadi Victoria sendiri mengatakan bahwa.
Terutama yang ada di kawasan Gaza dan juga yang ada di kawasan tepi barat yang menjadi korban meninggal dunia.
Dengan melihat problematika konkret yang dihadapi rakyat.
Tetapi kita tahu bahwa bukan cuma itu isunya tuh.
Karena Indonesia itu kan energinya masih batu bara banget.
Jadi akan dimulai tanggal 14.
Live-nya, padahal gue tadi mau upload ke YouTube.
Jadi kita melihat, jadi yang kita ukur kan kalau kita sebut polusi udara itu kan sebetulnya.
Kerajaan langsung memberikan sanksi yang begitu besar.
Ya itu masih tahap-tahap ini juga, seleksi juga siapa nih namanya kecoret gitu.
Benar, udah dari jam 7 kurang sudah di sini ya.
Nah, pasti nggak nyesel lah ya milih Jabar ya.
Seiring dengan selesainya perluasan terminal Bandar Udara Komodo,
Kita pengen ngelihat masyarakat itu.
Yang ketika itu terbukti melakukan pelanggaran, maka seketika itu petugas keamanan memberikan sanksi untuk penutupan.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, CNN Indonesia.
Tentunya sudah ada sekitar 15.000 warga yang ada di Palestina.
Seperti kacang-kacangan yang mengandung vitamin E.
Oh, ada yang memang bisa menangani kasus penyakit ini.
Untuk Indonesia sendiri, kalau kita simak ya.
2016. Iya, masih kecil banget itu.
Budi pekerti yang baik, sopan, toleran, tidak atigang, atigung, atiguno.
Walaupun memang bukan sendiri, tapi kan paling tidak kita bisa.
Walaupun lu belum pindah ke Perbanas.
Jadi kami menentukan setiap minggu.
BPJS Kesehatan sudah semakin tinggi jumlahnya dan juga intensitasnya.
Sehingga sifatnya ini sebetulnya hanyalah mengganti armada yang akan dipurnatugaskan.
Ya, keunggulannya satu, beton itu lebih lentur, ya, lebih lentur.
Sebagai sampah residu, popok sekali pakai sebenarnya masih memiliki kesempatan kedua untuk memberi manfaat juga nilai ekonomi.
Oke, kalau melihat gaya kepemimpinan apa tadi yang disampaikan sebelumnya adalah humanis.
Jadi yang memilih lewat pos itu kami kirimkan satu amplop yang isinya udah ada amplop untuk mereka kirim kembali.
Terjadi adalah akibat dari kemarahan saya atas perbuatan anak Bapak kepada istri saya. Istri Sambo,
Sementara memang mengarah kepada unsur pasal 360 ayat 2.
Tapi memang kita tidak pungkiri bahwa isu geopolitik internasional masih menjadi background ya.
Atau pikiran irasional tentang tugas.
Saya kira itu, jadi kita bawa sekali lagi ini dalam rangka penyelamatan aset negara.
Saat ini saya sedang berada di stasiun LRT Dukuh Atas dan nantinya stasiun LRT Dukuh Atas ini akan terkoneksi dengan moda transportasi lainnya.
Oh, ada sih, pernah sih waktu itu latihan defense.
Gila lu masih SMA 16 tahun dikasih pilihan yang kayak gitu. Oh, berarti pas
Nah, juga ada pengembangan-pengembangan tindak pidana.
Nanti di 2009 diketemuan lagi.
Ini berarti gimana rasanya punya kakak yang punya pacar teman sendiri?
Walaupun memang akan saya ambil mana yang
Jadi yang terdisplace dari segi LPG mungkin secara ekivalen akan jauh lebih banyak.
Jadi Riko ngambil teknik elektro, saya ngambil jurusan teknik mesin di Atmajaya.
Dan ada beberapa pemain.
Jadi memiliki bentuk yang mirip sama kwetiau tapi lebih tipis dan lebih lebar.
Ya udah gue mikir, oh mereka nggak mau nih.
Tapi memang kan kalau yang lebih fokus dulu bapak saya.
Supaya dia benar-benar matang sempurna ya.
Dapat digunakan pada pasien COVID bergejala ringan dan sedang.
Juga ada pencairan deposito tanpa seizin pemilik deposito tentunya.
Aduh, banyak yang kayak, banyak hal-hal yang gue juga banyak belajar dari dia.
Karena salah satu
Ini orang bermutu apa enggak tuh.
Samar jeruk nipis kadang-kadang.
Dan yang kedua adalah warnanya sudah berubah menjadi agak kecoklatan dan agak transparan.
Dan belum tentu juga pemain bagus.
Jadi semua ada, jadi kayak satu lingkungan tuh ada semua.
Diatmika bagus, SMA 2 bagus.
Dan selama sekolah sampai.
Iya. Berarti udah nggak perlu pakai alasan lagi, Bo, ini mah.
Kita mau calon Pak Anies di DKI Jakarta.
Selain dari itu, Direktorat Jenderal Pajak juga telah membangun
Atau kemudian pagar baru kemudian karena Anda sebutkan tadi.
Dan pemain muda juga gue pengennya apa ya?
Mungkin boleh diperkenalkan dulu satu persatu.
Oke. Oh, kayak anak-anak Indonesia.
Dari Indonesia juga banyak yang besar yang menjadi korban kebocoran data.
Nah, penyidik pegawai tertentu inilah juga termasuk.
Bisa kemudian di PK.
Tapi di momen Lebaran ini bisa ketemu lagi gitu, menjalin tali silaturahmi.
Kan soalnya kuliah. Iya.
Nah, era sosial media ini memberi peluang.
Berpotensi disalahgunakan dan berdampak merugikan bagi masyarakat.
Terus yang namanya masak-masak.
Direktur Utama Pertamina Geothermal Energy, Ahmad Yuniarto mengatakan,
Ini kan data bahwa 92% kredit usaha rakyat itu di Bank Himbara.
Apakah itu ada atau tidak di lokasi acara ini?
Nah, Dea, jadi SPT itu merupakan surat pemberitahuan yang digunakan oleh para wajib pajak untuk melaporkan perhitungan pembayaran perpajakan mereka.
Sehingga banyak penggilingan padi yang akhirnya baik itu besar maupun kecil.
Untuk mereka tetap bisa menggunakan KRL dengan tarif yang saat ini.
Selain dari indikator yang tadi Ibu katakan semua dari paradigma ataupun perhitungan pemerintah sendiri, Bu.
Smp tuh ada tapi untuk SMP-nya gitu loh. Jadi kayak dikategoriin setiap event.
Sehingga dengan material popok dan serat-serat yang ada kandungan di dalam popok itu, kita tidak mudah pecah, Bang.
Sayangnya hatiku mendengar berita dari anakku almarhum Yosua terbunuh dengan sadisnya.
Sementara lebarnya 1,5 meter.
Latihan terus. Dulu kan kalau lima tuh, dulu kan zamannya Libama namanya.
Positif tapi gejalanya ringan.
Apa sih yang dibutuhkan oleh masyarakat?
Kami beri nama ini adalah UNCLOS.
Adik-adiknya nih biar ngelakuin.
Namanya ya, mekanisme, regulasi dan lain-lain.
3 tahun. 3 tahun terakhir.
Jumat lalu Mahkamah Konstitusi memanggil Menko PMK Muhadjir Effendy, Menko Perekonomian Airlangga Hartarto, Menteri Keuangan Sri Mulyani, dan Menteri Sosial Tri Rismaharini.
Itu kan 4 tahun terakhir saya itu tuh selalu final gitu.
Dengan teman-teman yang lainnya supaya bisa berlebaran dengan keluarga.
Tapi jangan membakar rumah dari.
wartawan yang lebih bagus, karena kadang-kadang
Baru pada tahap menunjang stamina saja.
Sebenarnya masih banyak buah dan sayuran yang baik dikonsumsi untuk program hamil.
Kalian harus tahu alasan kenapa kalian mau memilih paslon itu.
Supaya semua proposal politik dari capres itu.
Ya, saya melihat ada harapan ya.
Kira-kira di mana dia bisa menemukan atau mengendus si bahan-bahan terlarang yang.
Ya ada beberapa lah kuliah yang gue pengen, tapi ya udah bersyukur aja.
Kalau di PN Jaksel kemarin abang katanya karena nggak nerima alamatnya.
Dan berharap bisa diproduksi dalam waktu dekat.
Oh, mohon maaf nih ya, soalnya sekolah saya dulu nggak pernah ikut DBL, jadi saya nggak tahu gitu.
Di mana di dalamnya ada pelanggaran etika sebelumnya baik di MK maupun di KPU.
Ahli terkait dengan kejadian tersebut.
Iya, menurut gue harus ada minimum salary dan juga.
Video on demand dari Hollywood, K-drama, serta berbagai konten eksklusif dari Transmedia.
Baik Pak, kita langsung saja ke topik utama kita hari ini.
Termasuk di badan sungai, Bank Sampah Bersinar menginisiasi program daur ulang popok.
Iya, secara umum ya, Mbak.
Oke, kita butuh satu lagi.
Karena semata-mata kedudukannya sebagai kepala negara.
Tentunya saat itu kan senior di Aspak itu kan.
Jadi 2007 itu kontrak saya habis.
Pasti stok ini banyak dikuasai oleh masyarakat.
Jauh di bawah Singapura misalnya itu.
Mayoritas pembeli membungkus sarapannya, namun ada juga beberapa orang yang memilih makan di tempat.
Menyatakan Gibran Rakabuming Raka banyak berdiskusi dengan para ahli.
Seperti yang digunakan pada menu sushi di resto sebuah mal kawasan pusat bisnis Sudirman, Jakarta Selatan.
Itu masih bisa masuk dengan membeli tiket di tempat.
Jadi itu salah satu sumber tentunya.
Ini akan mendorong atau bisa merespon lapangan kerja yang sangat terbuka.
Terus juga kita sering tiap lebaran itu kan harga pangan naik.
Kental sekali dengan Jawa dan Cina gitu.
Komisioner KPU Idam Holik menyatakan.
Yang tentunya sangat dibutuhkan karena industri ini baru saja bangkit pasca pandemi.
Adi berhasil memotret fenomena jualan online di media sosial dengan pencahayaan yang istimewa pada karyanya.
Di tengah-tengah kegiatan kita.
Dan tidak ada konflik kepentingan seperti Pak Mahfud contohkan.
Dan pemerintah punya solusi nih, salah satunya akan melakukan PMN untuk PT Inka 3 triliun rupiah.
Ya, ini yang menarik bahwa keseluruhan negeri yang ada di Malaysia, Mas, terutama negeri-negeri yang tersuspek.
Bagi umat Islam menurut kepercayaan kita.
Apakah bisa lebih murah?
Kalau kuotiennya juga kalau saya bilang apa ya, beda sih ya.
Yang paling kompetitif ya menurut gue untuk basket.
Kami harus menghormati putusan pengadilan.
Yang bersepakat saja yang bisa diputuskan begitu.
Ditambah produksi kilang Dumai sebesar 1.000 barrel per hari.
Ini yang selalu diinginkan oleh para pelaku UMKM.
Dengan pertimbangan pentingnya menjaga keseimbangan.
Nanti targetnya 5 tahun lagi, 10 tahun lagi kan pasti ke arah 1,5 juta penumpang per hari atau 2 juta penumpang per hari.
Anda masih bersama kami di Pilihan Indonesia.
Sekaligus menyoal keamanan, kemudahan memasak, dan efisiensi waktu.
Ketika mereka tegang di lapangan.
Gitu. Ada.
kapan krl baru ini akan tiba
Kapan lagi kita punya sepak bola yang bersih?
Yang bisa dihasilkan dari semua pengolahan sampah ini.
Sebetulnya orang yang nggak mau dengar kritikan saya.
Itu gue kerja di situ 3 bulan.
Hingga memasuki pekan ke-32, sebanyak dua tim yakni Borneo FC dan Persib Bandung telah memastikan diri menjadi kontestan babak Championship Series.
Hal ini guna memberikan tayangan menarik selama Hari Raya Idul Fitri.
Karena ternyata dengan popok itu ada serat-serat yang bisa membuat beton lebih lentur.
Akan mendapatkan pemantauan kondisi kesehatan dari dokter.
Telur kobal kabul, dan ayam goreng khas Bayuni yang disebut ayam kota.
Melakukan komitmen apa agenda yang harus dilakukan masing masing negara.
Meskipun memang temanya adalah tiga ya.
Langsung dari dosennya, kita menggambar, membuat, melukis di kaos itu sablon, seperti sablon, tapi ini melukis.
Sudah ada sebanyak 9,4 juta wajib pajak.
Membuat sate jando Ayu Mbok Ngatemi memiliki banyak penggemar.
Dan ada upaya untuk mengeratkan kembali bangsa ini.
Enggak, dia macam direct di sekolah gue.
Biasanya nih, K9 unit handak ini digunakan untuk mensterilisasi ruangan atau gedung yang akan digunakan oleh tamu-tamu kenegaraan.
Oh, berarti lu ada ini nih terikat sama klub di IBL atau gimana nih maksudnya?
Semua dalam koridor yang baik.
Karakteristik tampilan Artisan Bakery memiliki rupa rustic atau bergaya pedesaan serta.
Bung Oktav ya, Bung Octavianus Matakupan.
Buat nembak last shot? Setuju aja saya.
Ada pintu yang ditutup. Nah, ini yang sering saya sebut sebagai hal aspek penting dalam pengelolaan.
Masalah ini kan muncul bukan baru belakangan ini, baru bulan Oktober saja.
Jadi maksud saya yang di sini yang penting adalah apa pun kebijakannya itu jangan sampai merugikan masyarakat karena akan ada penumpang yang tidak terangkut secara signifikan.
Kan. Nah, plastik covernya ini nanti masuk ke proses pencacahan, terus dibuat jadi briket, nah seperti ini.
Kami melakukan pemeriksaan terhadap beberapa orang.
Karena biometan ini kan lebih eco friendly ya.
Kuotie merupakan makanan khas Shantung, Tiongkok Utara.
Artinya renewable energy harusnya bisa menjadi visible.
Masih di Good Morning, selain sebagai momen untuk kembali ke fitrah atau suci, Hari Raya Idul Fitri ini kan memang jadi momen juga untuk kumpul-kumpul dengan keluarga atau kerabat alias silaturahmi.
Iya sih. Kebetulannya kan memang sekolahnya.
Dan itu memang harus kita dukung.
Saluran hobi dan segala macam. Tapi gue di basket belajar gimana caranya jadi orang.
Di antaranya terkait pengosongan sendiri.
Iya Mas, jadi sebetulnya kalau KRL hanya membeli.
Kayaknya seru. Ini mah pembahasannya masih dikit ini.
Kalau kita ingin memajukan sepak bola kita.
Kawan-kawan Dewan Pengupahan Jakarta, Aspek Indonesia ada punya anggota Dewan Pengupahannya di sana itu.
salah satu sarana aja untuk
Mungkin bisa kita tarik dulu ke belakang.
Waktu itu dia yang pegang. Jadi udah tahu sih, udah kenal.
Karena ditakutkan akan ada konflik atau komplikasi dalam hukum dan juga politik.
Terkait dengan unsur-unsur kelalaian ataupun pelanggaran.
Seharusnya tidak bisa dilayani karena sudah lewat waktunya.
Waktu. Kembali seperti penegasan kami.
Dan ini memang cita-cita yang sama-sama.
Udah di Perbanas, udah yang terbaik mungkin. Benar, benar, benar.
Tapi DPK Kali maksudnya. Masih bisa.
Untuk perusahaan pun punya sosial media.
Bahwa itu angka-angka itu mainannya adalah hitungannya dari pemerintah.
Karena sebelumnya kan dikasih tahu kan kampus, wah ada kerusuhan gini gini.
Tapi Kak Cio kayaknya aduh, gabungnya nyatu banget nih sama Papen sama Hengki ini. Foto barengan terus.
Pihak BPBD menyebut saat kejadian pengendara panik.
Zat kimia ini biasanya digunakan sebagai bahan baku pembuatan pesawat.
Sebelumnya mungkin pada saat itu kan.
Siapa sih yang jago nih SMA sama SMP?
Jadi sejauh ini saya memiliki cukup banyak relawan dan jejaring di lapangan.
Jadi di situ sih terakhir gue yang kayak bener-bener.
Jadi mereka berpartisipasi dalam banyak hal juga.
Pada Selasa 28 Maret, harga minyak goreng curah di Pasar Minggu Jakarta Selatan.
Itu yang seru gitu. Wah, ini ntar pemain ini kenapa nih?
Itu salah satu yang sempat itu juga jadi pelatihnya.
Seberapa banyak Pak sekarang? Lebih banyak sebenarnya dari pelaporan atau dari Banyakan dari
Dan dari realisasi anggaran sebelumnya ini yang sudah dianggap jumbo sebesar 135,44 triliun rupiah.
Beda aja menurut saya. Jadi saya juga.
Apalagi tata kelola anggaran untuk sektor pertahanan selama ini tidak pernah dilakukan secara terbuka.
Dan itu akan dibuat macam-macam.
Orang tua juga belum mengizin.
Tapi belum ketemu, kan namanya milih ya.
Mana yang lebih terbuka jalannya untuk seorang Ridwan Kamil begitu, Bang?
Tapi memang di era sosial media seperti ini.
Udah gak mungkin karena itu pemain binaan tim lain.
Ketakutan akan kegagalan, perfeksionis, serta harga diri.
Jadi kelihatannya hakim itu menggunakan asas di dalam hukum acara adalah asas bahwa hakim berperan aktif.
Kan gak kelihatan, Bos. Kan gak kelihatan ya.
Gak terlalu banyak orang yang tahu gue try out.
Karena ketika bicara mengenai memenangkan pilkada, efeknya itu adalah menjaga suara.
Kekurangan dokter di Indonesia.
Misalnya saja bagaimana untuk mengatasi inklusivitas dan digitalisasi dari UMKM ya.
Atas kesempatannya untuk berbicara.
Sementara, Kepala Dinas Lingkungan Hidup dan Kebersihan Kota Bandung, Dudi Prayudi menyatakan, sensor yang dimiliki Nafas berbeda dengan yang digunakan oleh DLHK yang sudah sesuai standar Kementerian Lingkungan Hidup.
Tinggal di mesh fluid tuh. Itu sih nggak masalah sih.
Bersama Astra Honda Racing Team, Arbi berhasil mencetak podium pertama kalinya.
Termasuk juga dari hasil yang terakhir kemarin pileg.
Cuma yang nggak terlalu ramai seperti yang tahun-tahun kemarin.
Setuju apa nggak setuju Fernando layak untuk.
Seminggu sekali atau seminggu dua kali dibuang ke tempat sampah.
Karena memang walaupun tidak ada aturan khusus.
Undang-undang, sudah ada konsekuensi yang jelas.
Lebih ya dari menangkal hoax, namun juga menciptakan karya yang berkualitas hingga memberikan informasi.
Jadi di amplop yang untuk dikirim kembali ke kami itu sudah ada alamatnya ke PO Box.
Karena itu, disarankan untuk mencari tahu terlebih dahulu akar penyebabnya.
Jadi mulai dari 100 naik, naik.
Iya, kita langsung kirim cinta yang banyak-banyak.
Peristiwa kekerasan dan kejahatan.
Gue kelas 1 SMP cuman gimana ya, main-main doang bareng teman-teman basket.
Jadi saya pikir KCI juga perlu disupport oleh pemerintah.
Menkumham Yasonna Laoly katanya juga masih menanti nih gitu.
Berkenan Bapak untuk menempati tempat duduk yang telah kami sediakan.
Sehingga resiko-resiko dari pengungsi menghadapi sakit gitu ya.
Itu kelas berapa tuh? Kelas 10 ya berarti kelas 10.
Tahun keempat itu ngambil.
Juga tadi sempat mendatangi.
Ke rumah sakit lain yang masih memiliki
Ya. Udah beberapa kali di Indo, tapi ini baru pertama kali di Melbourne.
Mari kita ikuti bersama wawancara berikut ini. Nah, seperti biasa untuk setiap tahunnya selalu diadakan Indonesia Festival di Melbourne. Nah, untuk kali ini akan diselenggarakan pada
Konsumen, kepentingan masyarakat yang diutamakan.
Lalu bagaimana dengan kubis atau baby kol?
Dalam sehari, 5.000 tusuk sate ayam, sapi, dan jando diolah.
Undangan ataupun peserta sebanyak 3.000.
Tidak ada tempat aman di Gaza sejak agresi militer Israel 7 Oktober 2023 lalu.
Dan dalil-dalil itu kan sebetulnya banyak ya.
Dan disebutkan juga bahwa PT Indobuildco selaku pengelola Hotel Sultan.
Oke, jadi si hakau ini sendiri memang teksturnya cukup kenyal.
Bahkan terlatih di dalam diplomasi pertahanan dan ketahanan itu kan.
Tetapi bagaimana kita menanggapi kebocoran data itu gitu.
Sesungguhnya kalau realistisnya itu angkanya seharusnya 25% sampai 40%.
Jadi kita tidak akan tumpang tindih dengan Polri.
Untuk belok, tarik talinya sesuai dengan arah yang dituju.
Tapi sebelum kita ngomongin ke topik basketnya.
Pas nyobain enak sih.
Apakah sudah sesuai dengan tuntutan para buruh dan pekerja?
Nah, hal ini ternyata nggak bisa kita.
Karena dia layarnya benar-benar imersif gitu kan, kita berasa lagi di sana.
Ya, sebetulnya saya ingin menjelaskan dari ini adalah bagian dari pekerjaan politik yang
Jadi kita tahu kita defisit apa.
Tenaga kesehatannya sudah siap, sehingga memang seperti itu.
Untuk melatih nggak, karena menurut saya punya pandangan sendiri bahwa menurut saya dengan Zoom ini kurang Efektif menurut saya. efektif.
Romantisme lah kira-kira gitu memenangkan pilpres ya.
Kecil ya dibandingkan dengan negara lain.
Kan kita tahu tadinya kan ke PJ itu sempat.
Apakah ada acara khusus, Ibu?
Tapi kan sekarang lagi fokus di PON.
Yang pertama kali dikenalkan satu dekade lalu hingga yang terbarunya Ray-Ban Meta.
Dari pejabat kepada teman-teman supporter. Begitu, Mbak. Oke, cover both side harus terus di depan di.
Prabowo Gibran memiliki rencana besar.
Ya. Berapa, Mas, nilai yang menurut Mas?
Badan Pangan Nasional itu untuk juga yang namanya Bulog ini kita bisa untuk juga membantu stunting, ya sorry RNI membantu stunting dengan telur dan ayam.
Pak Prabowo tuh sekarang dikritik soal.
Ini merupakan hukum laut internasional yang dikeluarkan pada tahun 19.
Itu nggak diekspos itu sama UPH.
Sepoi-sepoi, namun juga sesak dengan debu.
Ini turun-temurun dan puluhan tahun terjadi.
Ribu undangan.
Saya sih hitung-hitung sih 500.000 unit ya.
Yang pernah mengalami kekerasan.
Jangan anggap data masyarakat itu sebagai berkah yang dieksploitasi untuk keuntungannya.
Kang Ujang, kalau kita lihat sebenarnya di publik ini banyak suara yang menyatakan skeptis akan keterangan dari keempat menteri karena ada kecurigaan.
Kalau kita mengusulkan sesuatu pun kita harus pastikan memang standarnya sudah mendekati.
Angka ini diambil berdasarkan beberapa kriteria dengan menggunakan alat berupa sensor.
Udah lah gue ngomel sama nyokap bokap, udah habis itu gue pindah lagi ke Santo Yosef.
Dan berdampak negatif ke kehidupan kita hingga orang sekitar?
Tapi juga apa ya, nggak terlalu.
Ngedit sendiri. Oh iya, sendiri semua.
Terkesan kita itu tergopoh-gopoh.
Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam teman-teman Abastalk.
Nasi yang sudah dicampur kulit tahu ini menjadi alasnya.
Sehingga kapasitas tempat tidur itu bisa disesuaikan dengan.
Kurikulumnya beda sama UPH, jadi nilainya.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Istilahnya itu di UPH itu bagian apanya ya maksudnya di Coach Matt tuh?
Kemudian waktunya juga akan lebih panjang sehingga saya belum tahu juga bagaimana solusi dari pemerintah untuk mengurangi.
Seni seorang baker itu untuk memainkan saat laminating ini ya, di situ.
Kalau gue lihat di statistiknya, bukan statistik sih, ada berita gitu di website kan.
Bisa ngeliput anak-anak ini dan juga.
Udah tinggal sidang sih, doain aja ya biar lulus.
Jadi biasanya kayak kemarin saya liburan ke Indonesia tuh.
Berarti kan dalam keluarganya Kak Cio, anak-anaknya hampir semua atlet nih.
Terus tanpa perlu kita lindungi.
Semata agar lansia tetap produktif dan ceria di usia senja.
Yang berikutnya, meskipun itu ini tidak selalu terjadi pada semua pelaku.
Ada wacana-wacana dari kemarin sore sampai malam hari, semalam itu muncul.
Bagaimana kemudian hubungan dua negara, Korea Selatan dan Korea Utara?
Bokap gue seterkenal itu di kalangan basket gitu.
Warga yang memilih isoman harus melapor ke puskesmas.
Kalau sekarang pengelola datanya sibuk ngeles gitu loh.
Dan kayak gue agak nggak begitu gimana ya.
Lithium ferrofosfat itu sering digaungkan Pak Tom Lembong itu.
Sekolah yang bagus juga. Jadi
Nah, pemerintah mengkonsepkan itu.
Itu kalau kita simak informasinya di tahun
Begitu untuk masing-masing isu tersebut.
Jadi kalau misal kita tarik ke belakang, ketika setelah Perang Dunia Kedua, lalu.
Baik, sebelum kita akan memulai debat malam hari ini, Bapak Ibu semuanya,
Ya dan semoga abis podcast ini juga, Chan.
Manfaatan biogas ini dipelopori oleh Setio, Ketua Kelompok Tani Agni Mandiri.
Eh, tuh temen lo yang.
Temen mungkin kalau dia punya pacar sama pacar gitu kan.
Jadi pengen apa yang saya rasakan itu dirasakan orang lain, tapi saya yang buat gitu lah lebih itu idenya.
Yang struktural ini, Mbak, gitu. Nah, yang menarik menurut saya adalah menurut menarik.
Mungkin tidak dengan adanya kejadian ini, bukan sekali dua kali Korea Utara juga menembakkan rudal balistik mereka.
Kampung ini berfokus pada minat anak-anak.
Konsisten di nomor satu untuk di Kota Bandung.
Beternak sapi perah adalah bisnis idaman warga desa ini sejak tahun 1980-an.
Terus dia pakai untuk ya untuk tim ini.
Tetapi juga dilatih untuk melaksanakan tugas pengamanan.
Itu masih pelan, Bu. Itu kayak masih jalan dah.
Seharian Derry dan hewan peliharaannya.
Tia menyarankan lebih baik menjual benda dibandingkan menggunakan pinjaman online.
Enggak, beliau nggak bicara itu kok.
Ya, dan meraih 2 kejuaraan bersama UPH ya?
Nah, kita dari pihak kuasa hukum PPKGBK sudah mengirimkan surat kepada Indobuildco.
Makna putusan itu adalah.
Rezeki itu udah ada yang ngatur gitu ya.
Rakernas PAN itu kan awal-awal kemunculan dari kemudian adanya Erik Ganjar.
Sourdough yang sudah jadi pun bisa diolah menjadi beragam hidangan.
Dari pemanfaatan biogas kotoran sapi.
Kalau sudah pegel kipas-kipas, tak usah khawatir.
Tadi kan nanya juga tuh ke Papen sama ke Hengki. Itu kalau di Satya Wacana emang kontraknya harus sesuai dengan pendidikannya atau bisa nambah di luar pendidikan, Kak?
Oh, boleh, boleh. Kita bebas. Kita bebas. Iya. Iya, Halo Kak, apa
Pada 210 MW panas bumi bersama PLN Geothermal.
Dari pantauan sementara tentu di hari pertama dan hari kedua ini.
Yang isinya beraneka ragam ya Bu, jadi tidak semua sama gitu.
Celah keamanan ya double lah celahnya. Jadi itu yang kita harapkan bisa diperbaiki.
Tapi mengenai penerapan.
Orang itu bagus kalau ada sistem yang disepakati.
Yang menentang atau memboikot acara iftar tersebut.
Tren minum menggunakan sedotan kertas semula dinilai dapat mengurangi dampak buruk terhadap lingkungan.
Lain PSSI kan juga harus berfokus pada kualitas dari timnasnya ya Pak ya.
Di Desa Seruni, Kecamatan Musuk, Kabupaten Boyolali, Jawa Tengah,
Di luar negeri ada Netflix, ada Instagram juga bocor.
Dan kita membayangkan kalau dengan apa yang terjadi di festival kemarin, ada anak-anak di sana, tidak ada pembatasan usia seperti ini.
Kemudian ketika data itu disalahgunakan begitu ya, Pak Alfons?
Itu betul-betul Jawa Baratnya sudah siap begitu.
Langsung digulung aja, langsung dibuang ke tempat sampah. Nanti seminggu atau dua.
Mau mengimplementasi apa yang dia mau gitu.
Pada kereta baru ini kursi penumpang bisa diatur kemiringan sandarannya sesuai kebutuhan.
Juga kan maksudnya itu kan timnas junior kan.
Namun pemerintah menyebut impor KRL baru tersebut tidak bisa tiba-tiba pada tahun ini.
Karena mau tidak mau, penggilingan padi bisa bekerja manakala tersedia gabah yang dihasilkan oleh petani.
Dibandingkan tahun sebelumnya terjadi pertumbuhan.
Ini tokoh dunia lagi yang kemudian menekankan hal yang sama.
Nanti selanjutnya sudah terbentuk gas metan kita kumpulkan jadi gas yang bisa siap untuk diaplikasikan untuk kompor maupun untuk listrik.
Yaitu apa? Satu, ya, bahwa sekarang kita sudah punya modal kekebalan di komunitas.
Yang sudah diproses sudah jauh berkurang.
Kayaknya kita harus bikin satu episode lagi.
Konsistensi ucapan dan perbuatan.
Ya orang yang udah nggak dikelola lagi, jarang dikelola.
Sebenarnya atas PPK GBK tanah HPL nomor 1 keseluruhan.
Di Jawa Barat Kang Emil masih nomor 1 misalnya.
Juga berdampak pada saya sendiri.
Kalau November Desember kemarin hasilnya 86,6% sudah punya kekebalan.
Tapi saya udah ketemu juga sama ownernya.
Penumpang dari negara merah dilarang masuk Bahrain.
Kita ini harus memperlihatkan keseriusan kita.
Diharapkan dengan perangkat mixed reality ini, produktivitas dalam beberapa bidang pekerjaan akan semakin meningkat.
Announcer itu memberikan pengumuman.
Alhamdulillah kemarin kita sudah dapat approval.
Jadi ini kita sudah ada kesepakatan dengan Polri dalam penanganan tindak pidana sektor jasa keuangan.
Gitu. Nah, kalau baby boomers mungkin ya tahu diri lah, oh, urus yang
Akan berkoordinasi ulang kepada Badan Siber dan juga Sandi Negara.
Misalnya per hari ini kami baru mencatat ada 5 titik yang mulai aktif melakukan pendampingan psikososial.
Secara ilmiah, gecko ini memiliki nama Eublepharis macularius.
Pada sejumlah sektor penting ini masih bisa terjaga soal keamanan cyber.
Jangan sampai setelah sharing, penjahat malah dapat target baru.
Iya, berkelanjutan. Jadi maksudnya begini, Ibu.
Akan mendapatkan peran yang sama di dalam layanan-layanan kesehatan.
Saya akan mencoba bertanya dengan salah satu warga yang sudah mengantri begitu.
Pengguna Facebook dari Indonesia juga bocor.
Tetapi juga untuk koalisi atau misal sekutunya itu juga ternyata saling nggak suka.
Semoga bisa banyak menginspirasi orang.
Meta mengklaim audio yang dihasilkan oleh Ray-Ban Smart Glasses setara dengan audio premium.
Berawal dari riset dan jurnal ilmiah Siswanti Zuraida,
Mundur gitu ya. Nah.
Dari daerah atau gimana?
Sehingga bisa dipastikan sedikit banyaknya kesalahan ataupun kecolongan yang terjadi di masyarakat seperti ketidaktaatan terhadap SOP.
Jadi emang biasanya mereka lebih percaya sama pemain-pemain yang lebih senior atau pengalaman.
Si Otto ini udah ditawarin pro juga belum?
tapi bedanya kalau untuk thomas di tahun seribu sembilan ratus empat puluh delapan seribu sembilan ratus empat puluh sembilan
Segitulah, tahun-tahun 80-an ya, 80-an, 90.
Bumbu cair campuran cabai merah tanjung, bawang putih, dan kencur.
Dan di situ tuh koefisien nilai tertentu yang nggak jelas.
Secara langsung maupun secara on demand.
Meski jinak dan patuh terhadap sang pawang,
Untuk dia menjadi suatu adonan ya, prosesnya tuh panjang, ya.
Ada sih, cuma beban-beban ringan lah.
Dalam kesempatan tersebut, Presiden Jokowi juga menjelaskan bahwa harga tiket masuk ke Pulau Komodo dinaikkan.
Prokrastinasi bisa disebabkan dari faktor internal maupun eksternal.
Di antaranya Ketua TGIPF Mahfud MD, Menpora Zainuddin Amali,
Di apartemen? 3 minggu. 3 minggu.
Gitu. Berarti jarang, berarti kata Kak Cio benar juga ya, berarti jarang juga pemain yang mau bertahan kalau misalnya kuliahnya udah beres ya?
Dan makanya motonya karakter, faith, and knowledge.
Lebih menyukai rasa nasi yang dimasak menggunakan langseng atau dandang.
Dan ini memang kebanyakan di perbankan.
55 per ekornya.
Kalau sudah terbiasa panas, artinya sate sudah mulai bisa dibakar atau dipanggang.
Kurang lebih mirip dengan mantan Presiden Donald Trump.
Keluhan utama itu terkait dengan akses.
Satu kali panen itu walaupun sedikit 5 kilo untuk satu RT atau 7 kilo lah, Pak, bagaimana banyaknya RT-nya.
Kita cuma nambah sedikit-sedikit aja.
Tapi ini masih menunggu.
Jadi ada satu jenis aja satu ruangan itu.
Dan kalau kita lihat juga untuk gelaran baik itu Thomas Cup dan Uber Cup di satu pelaksanaan ini terjadi di Kuala Lumpur, Malaysia.
Justru tuntutannya malah lebih besar gitu.
Tetapi kalau kita uji secara sosiologi.
Bukan sebagai anjing penjaga.
Untuk beberapa hal-hal yang dinilai sensitif.
Tapi level kedua, dan saya kira juga berlaku di negara lain.
Ya yang kurang dari pemain Indonesia sebenarnya itu gitu loh.
Yang keempat, tomat yang dipanaskan disebut dapat meningkatkan kesuburan.
Peningkatan ini antara lain diduga disebabkan oleh iklan rokok yang masih dapat ditemukan di berbagai tempat termasuk di sekitar sekolah.
Setelah dia menunda itu berdampak negatif.
Ya, tergantung sih. Kalau buatnya ngawur.
Saya berbincang dengan presiden organisasi ini.
Nah, lalu gimana programnya itu bisa berkelanjutan?
Ya, sebulan lah, 3 mingguan lebih.
Belum mempunyai kewenangan untuk melakukan penangkapan.
Kepalanya doang miring, kiri, kiri, kiri. Terus saya kesampluk.
Target daripada kubu 01 maupun 03.
Kacamata pintar ini dilengkapi dengan 5 mikrofon yang memiliki kualitas oke.
Persen tadi dari kondisi kenyataan kenaikan harga, inflasi.
Serta WB atau kualitas sedang dengan harga Rp120.000 per kilogram.
Garis miring 2020 tahun 2020.
Dan langsung saja kita sapa. Selamat pagi Mas Rajiv, apa kabar ini?
Dan saat itu saya bikin jus buah sama Iqbal.
Jadi kan kalau pemilih itu, pemilih di Indonesia yang di Victoria Tasmania ini diberikan pilihan bisa datang mencoblos langsung di tanggal 10 itu atau dikirimkan lewat pos.
Baik dari Liga Indonesia atau para pemain kita yang ada di Liga luar negeri.
Sementara di Pasar Santa ada pula penjual kopi yang berbeda dari tren kekinian.
Nah, plastiknya kan, nah dalamnya itu kan ada SAP dan fiber.
Penyidikan di bawah OJK gitu.
Tapi kalau lu nggak bisa pilih pemain yang paling bagus, lu dapet pemain yang jelek juga sama aja kan?
Lantas siapakah Thomas Trikasih Lembong atau Tom Lembong?
Bener-bener sakit banget badan gue ditabrak.
Begitu ya. B20 kan lebih mengarah ke inovasi dengan katakanlah sisi bisnis dan untuk melengkapi pertemuan daripada G20 sendiri.
Mengubah itu nanti setelah 1 Juli 2000.
Yang memang ada pelarian.
Dan bagaimana langkah antisipasi dampak El Nino?
Chan, kemarin kita nanya ke si Neo juga emang si.
Dokter spesialis kedaruratan Tri Maharani menegaskan.
Terus, yang kayak gini nih cuma segelintir orang atau jangan-jangan termasuk Anda?
Apakah itu masih lebih relevan untuk kemudian diterima begitu analisanya?
Jadi kita tambahin ini buat makan sini.
Dan di dalam itu kan ada urin, Kak. Di dalam urin itu ada urea, jadi kita bisa gunakan itu menjadi pupuk.
Sosialisasi digelar menyusul rencana PT Liga Indonesia Baru untuk menerapkan VAR dalam babak Championship Series Liga 1 Indonesia yang rencananya akan diikuti oleh Persib bersama tiga tim lain pada Mei mendatang.
Jadi gue ditawarin beasiswa sama Perbanas. Tapi.
Tentu distributor ini akan sesuai dengan keinginan pabrik atau produsen untuk melakukan supply ke beberapa pasar.
Jadi intinya tugas baru ini sebenarnya bukan memberatkan ya, pastinya untuk mengawal gitu ya, memberikan perlindungan gitu ya.
Akhirnya lu sekarang udah mau lulus juga dari UPH, tahun terakhir lu harusnya main 5 ya?
Kayak sebenarnya rookie draft ini harusnya untuk memeratakan kekuatan tim-tim.
Sehingga kualitas hidup mereka akan baik.
Ya, gue udah aslinya waktu itu gue udah masuk Ubaya sih, nama gue udah masuk di Ubaya.
Berarti menurut Kak Cio selain dari Koriki dan staff pelatihan, apa nih Kak yang membuat itu Jabar sampai dikdaya sekali ya waktu 2016 itu?
Sedangkan pemainnya belum bisa respon ke hal tersebut menurut gue.
Sehingga si pemerintah kan gini, yang punya kemampuan melihat di rumah sakit sana ada atau tidak.
Mungkin Jabar dibanding Banten juga tinggian Jabar kayaknya ya.
Inilah pertama kalinya Derry berjumpa dengan Marco.
Ketahanan pangan nanti masuknya ke urusan petani, apa kesulitan-kesulitannya selama ini. Ke depan ini kan.
Dua juga awet, bagus juga gulungannya, bertahan lama.
Kami tahun ini diberikan amanah untuk
Tadi sudah diklarifikasi, rupanya dugaan saya memang benar.
Jadi impor ini sesuatu yang mestinya bisa kita hitung sejak awal.
Belum selesai kami berhadapan dengan Undang-Undang Omnibus Law Cipta Kerja yang legitimasi upah murah.
Nah, di situ gue masih belum main basket, belum pengen join gitu loh.
Kita sudah mengumpulkan 1.048 nama.
Iya, soalnya kasus yang kayak gini tuh sebenarnya bukan.
Berat emang ya. Iya. Eh, tapi kan sorry Kak, berarti Abi belum pernah kena cedera.
Dan reformasi ini adalah melakukan desentralisasi fiskal ke daerah.
Artinya, jika distribusi dilakukan lebih dari dua kali,
Iya, ya itulah yang menangnya dari UPH kan.
Dalam satu event, acara, apalagi mungkin acara hiburan dalam hal ini.
Nah, jadi kita harus berbicara atau berkomunikasi dengan generasi yang sekarang dengan caranya mereka.
Pertambahan harian kasus positif COVID-19 di Indonesia sempat mencapai puncak pada medio Juli.
Jadi bukan sebab yang lain, tapi memang kami persiapkan segala sesuatunya.
Dan juga nine dash line yang diakui oleh China.
Kursi penumpang pun kini bisa diputar sampai 360 derajat.
Oktober tanggal 6 itu akan dilaksanakan di mana, Ibu? Di State Festival?
Maka Mahkamah Konstitusi harus menjalankan hukum acara.
Tentunya juga menjadi salah satu hal yang perlu kita perhatikan bersama.
Dia mengaku kadar gula dalam darahnya meningkat.
Tidak bicara sepak bola, tidak bicara mengenai tahun depan.
Kalau misalnya Stapak awalnya nggak kalah itu.
Sedangkan main basket kan emang perlu orang perhatiin details.
Wilayah Sumatera. Kalau dulu kan Sumatera.
Oh, orang ini bagus.
Tapi rata-rata penyelesaian kasus itu adalah 90 hari.
Undang-Undang P2SK gitu ya, OJK ini jadi penyidik tunggal gitu.
Oke, kita langsung tanya-tanya aja Bang Rocky Gerung ya. Ke orang.
Abang nih kritik, oke, IKN dan macam-macam.
Seluruh tim IBL kan diliburkan nih.
Maka pendidikan dan kebudayaan mesti kita bangun bersama-sama.
Di situ nanti ada fotonya, ada pasal pelanggarannya yang tertera di situ.
Dapat dilakukan oleh penyidik Polri.
On that baby, man. I mean, it like ever since baby on baby drop, man. Ever since baby on baby drop, ain't nobody drop shit. Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam teman-teman Abbas Talk.
Iya, yang pasti ini bikin deg-degan banget.
Tapi akhirnya kalau misalnya udah on air.
Sana artinya kemudian ketika misalkan kita membandingkan.
Kalau kita lihat bukan nggak cuma di Indonesia.
Tapi kemudian dengan beberapa pertimbangan hari ini kita lakukan.
Masih akan terus terjadi bahkan sampai tahun depan ya.
Begitu diajukan ke dalam wilayah publik.
Duduk menikmati sepoinya angin laut.
Dari 5 RW atau sebanyak 633 kepala keluarga.
Dikdaya sekali ya, maksudnya dominan, dominan, dominan lah.
Oleh karena itu di dalam Undang-Undang P2SK yang baru.
Tambahan lagi adalah speakernya, walaupun tidak kelihatan ada speaker gitu ya.
Jadi dulu ada kelas 3, kan sekarang semuanya naik ke kelas 2 dan kelas 1.
Tujuannya agar sampah popok sekali pakai tidak menambah tumpukan atau volume sampah di pembuangan akhir.
Presiden Lee Myung Bak ini datang dari partai People Power Party yang ya sama lah kurang lebih dengan presiden yang sekarang.
Jadi mereka sudah bilang kita mau ya jadi yang utama tahun depan.
Nah, ini kita akan coba langsung seperti apa ya rasanya.
Apakah dia digunakan untuk bahan kimia yang tertentu sehingga teradsorb senyawa-senyawa berbahayanya.
Sampai sekarang mungkin udah 30% swing voters.
Karena di hotel tempat beristirahat sejenak ini.
Jadi yang kemarin di persidangan yang mengemuka itu karena empat menteri itu yang diundang diminta datang.
Carta Politika termasuk yang diundang dengan banyak lembaga survei lain.
Kemudian pengaturan suhu ruangan.
Jadi sudah selesai itu pemilu.
Enggak, soalnya gue pernah denger denger katanya asisten coachnya kan apa.
Sehingga nanti betul-betul ketika Kang Emil harus melepas Jawa Barat secara keseluruhan gitu ya.
Itu aktivitas ngapain Kak? Masih ngelatih Abi aja atau gimana?
Tak hanya mixed reality, tapi smart glasses alias kacamata pintar juga berkembang mulai dari Google Glass.
Itu sistemnya tuh apa tricky banget.
Itu kita sudah bisa menikmati gabah yang kita panen pada musim tanam ini.
Dan juga orang mungkin basket juga belum bisa menemukan.
Di mana kebutuhan dari ujung rambut sampai ujung kaki kawan-kawan pekerja buruh itu kami perhitungkan.
Maju terus pokoknya dunia perabasan ini.
Oh, kita sama. Berarti pas di Satya Wacana lanjutin atau gimana?
Tidak serta-merta membuat Bandung selalu memiliki udara segar.
Iya. Jadi saya setahun, tahun kedua itu saya udah join sama Aspak.
Yang memanfaatkan halaman atau pekarangan menjadi lahan produktif untuk ditanami sayuran atau ternak.
Itu artinya semua orang juga menganggap ya buat apa ada media sosial.
Bahwa penyiapan data dari kelompok yang berisiko, yang kedua pendampingan psikososial ini ditugaskan juga.
Akhirnya banyak yang menolak untuk adanya reunifikasi dua Korea ini.
Kalau tomat itu bisa kita katakan fakta juga untuk kesuburan.
Berbagai perusahaan media untuk bisa menciptakan karya-karya yang berkualitas. Jadi tidak hanya
Kalau kita berbicara yang sekarang, tentunya yang sekarang pasti ini adalah hasil yang kemarin.
KPPSLN itu apa sih? Siapa yang mau jawab nih?
Dari 449 tempat penjualan rokok yang diteliti.
Nah, kalau katakanlah ada kenaikan biaya operasional dibandingkan dengan impor bekas.
Dan PM2.5 ini kenapa ditetapkan oleh WHO sebagai metrik utama?
Obat antivirus yang telah memperoleh izin penggunaan darurat di beberapa negara.
Jadi pemain muda nih, mereka butuh apa sih?
Peluangnya itu bagaimana memperkenalkan ini lebih jauh lagi bahwa ini adalah sesuatu yang dapat mengurangi biaya bagi pembangunan juga, itu yang pertama.
Masuk ke situ udah ke ranah akademik juga.
Peserta mandiri yang keluar dari kantong sendiri.
Tapi guru swastanya diabaikan.
Setengah tahun sampai 2 tahun terakhir.
Kita kira nggak parah lah gitu kondisinya.
Ya, berarti ada hubungannya juga 2 tahun kuliah di apa sekolah di UPH College.
Itu kan kelihatan lagi di apartemen.
Ketiganya dapat dimanfaatkan kembali, bahkan memiliki nilai ekonomi yang lebih baik.
Apa? Tomohon. Tomohon Tangguh.
Iya, enggak. Dia kebetulan rumahnya itu depan SMA 3 dulu dia.
Apa Kak Batam bakal passing ke.
Itu harus dibicarakan untuk para korban.
Eh, Dok, tapi kalau ngeliatin tinggi badan lu kan cukup tinggi juga ya.
Dengan aturan tidak boleh makan di tempat dan hanya dibolehkan untuk bungkus dan take away saja.
Nanti setelah kami ambil, setiap pengambilan kami selalu menghitung ada berapa, berapa, berapa gitu.
Oleh karena itu di dalam Undang-Undang P2SK ini diatur.
Nah, penggunaan penjabat-penjabat itu kan bukan pada ranah menteri-menteri yang dipanggil itu.
Berpotensi untuk tidak pidana.
Tapi kalau untuk ayam file ini 70 Bu ya.
Saya tuh setiap 2 minggu sekali, sekali kasih itu 30 sampai 50 kilo.
Ini menyampaikan bahwa Megawati Soekarno Putri ini juga turut membuka open house.
Atas kemauannya sendiri, nenek tujuh cucu ini tinggal berdua dengan suaminya di kawasan Pondok Labu, Jakarta Selatan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Pesta ulang tahun sebenarnya buat sama kucing-kucingnya aja sih gitu.
Sekitar 2 atau 3 tahun belakangan ini.
Saya suka kalau kita makan kerang, itu yang kenyal kan. Iya.
Masih bersama Vincent Manahem dan Abo Christian di sini.
Dan bila membutuhkan diberikan bansos sesuai kebutuhannya, bansos plus.
Lantaran baru 2 gigawatt yang dikembangkan.
Sedangkan apabila mengacu pada WHO, baku mutu rata-rata tahunan berada di 5 mikrogram per meter kubik.
Saya bisa mengambil langkah-langkah hukum dengan ITE.
Ada 3 pertanyaan doang kok, 3 statement.
Nah, sampai dia berbuih seperti ini.
Jadi pemain kita tahu nih apa aja sih yang harus di.
KTP yang bocor ini membuat KTP aspal.
Putri Candrawathi juga menyampaikan permintaan.
Beberapa saat terakhir kita tuh memang sering mendapatkan video-video viral.
Adanya langkah cepat dari pemerintah.
Supporter sepak bola di Indonesia ini seperti apa, Pak Fajar?
Bagaimana Pak terkait dengan informasi ini?
Kan waktu itu acaranya di acara buruh tuh.
Hal senada juga disampaikan epidemiolog Universitas Airlangga Surabaya, Windu Purnomo, yang menyebut.
Pada saat kita serahkan ke kejaksaan, hanya dua tersangka yang hadir.
Gue fokus dulu, yang penting kuliah dulu kan selesai.
Beasiswa, paling nggak mereka uang kuliahnya bisa.
Setelah India dan sejumlah negara lain di dunia yang mengalami lonjakan kasus COVID-19,
Kalau Anda ingin pengalaman sarapan berbeda di Yogyakarta, Warung Pojok Bayuni bisa jadi alternatif.
Yang kemudian dijadikan pupuk organik untuk berbagai pertanian warga.
Tapi waktu itu masih lagi zaman-zamannya apa sih namanya?
Yang dianggap tadi sama dengan pendapat saya, ya formal saja.
Adapun faktor internal dipengaruhi efikasi diri atau penilaian seseorang terhadap kemampuan diri sendiri.
Jadi sebetulnya kami baru menyerahkan surat tugas sebetulnya.
Kiriman vitamin, kemudian makanan, karena selama isoman juga kami tidak bisa keluar.
Ada banyak momen-momen yang pasti juga sudah dilalui.
Tapi nampaknya belum akan terjadi dalam waktu dekat begitu ya.
Aduh, gue dulu kenal basket ya dari kakak gue sendiri gitu loh. Bahkan.
Katakanlah membuka fakta fakta atau dalil dalil dugaan dugaan kecurangan apakah ada atau tidak.
Gue udah cabut dari Santo Yosep, belum ada sih yang ini lagi. Kayak udah biasa aja basketnya.
Mungkin hari ini ya, 4 bulan setelah survei itu kita sudah katakan mungkin sudah 95% lebih.
Tapi kan dulu basket kebetulan kan rektornya Atmajaya itu salah satu ininya Aspak juga.
Contoh kasus kali ya, Pak Tongam gitu, biar lebih jelas gitu ya.
Sekitar 80% di antaranya menjalani isolasi mandiri.
Nah itu ada rekomendasi berarti dong dari Kak Andro ke Coach Matt waktu itu?
Tetapi dia berada pada isu umumnya yang akan dibawakan.
Nah, kemudian menjelang pilpres dan pileg.
Tapi kalau overall akan berubah signifikan nggak sih?
Ada keamanan global, berarti mereka akan tuntut kampanye yang bisa membuat mereka yakin bahwa Indonesia itu tidak akan jadi sasaran empuk persaingan antara dua superpower misalnya.
Memang untuk harga ayam di Pasar Palmerah sendiri.
Itu saya termasuk yang tertinggi begitu.
Betul. Jadi tahun ini lebih banyak lagi.
Belum, Reza belum masuk waktu itu.
Jadi Bang Doli, kalau dikatakan Bu Atalia tadi ada dua calon potensial.
Gue kenapa hari ini gue nervous banget ya mau interview.
Anda masih mendengarkan Abastalk season ketiga.
Maksudnya ya kalau orang lain, kalau teammate gue nggak tahu ya.
Wilayah ini perharinya mengolah 4 hingga 5 kuintal sampah organik dan anorganik.
Pro kontra jika nantinya memang ini akan terjadi reunifikasi ini.
Bahwa kita sedang mencari kebenaran.
Dan yang kedua itu ada DPTB namanya.
Tapi kalau sebelum itu lu berarti sebelum masuk ke lu SMP tadi yang langsung basket gitu ya.
Ya, jadi sebagaimana tadi yang saya sampaikan.
Dery juga melakukan reiki atau proses healing energi dengan hewan.
Tapi sekarang belum ada.
Apakah berdasarkan pembebasan tanah? Tidak.
Tapi juga kalau bisa tim nasionalnya.
Seorang food stylist tidak harus bisa memasak, namun penting memiliki passion terhadap makanan dan berjiwa seni untuk membuat dekorasi.
Satya Wacana nih. Iming-imingnya kuliah. Kalau Kak Cio.
Perbedaannya distributor yang sekarang dengan yang dulu ini beda, Mas.
Dan tadi kalau babak pertama kita bisa seri, mungkin beda pressure-nya. Cuman tadi kembali kita kecolongan.
Dari balai RW di kampung inilah, mereka sudah tampil di sejumlah tempat termasuk Balai Kota Surabaya.
Title ya. Ada yang beberapa yang lain lah.
Jadi misalnya perempuan ini loncat dari masa kini terus ke masa lalu.
Atau gara-gara saya jadi kalah ya?
Kalau ngeliat squadnya kayaknya bisa sih bu ya.
Satu-satu, ayo boleh. Oh enggak, satu-satu habis itu dua-duanya. Ya, mantap kan? Ya, mantap.
Bahwa ada 12 kriteria bagaimana kelas.
Jadi nah ini yang saya harapkan juga, kenapa ya kita harus punya hubungan baik dengan stakeholder mana pun.
Tips kedua adalah menggunakan background yang mendukung.
Kayak ada jalan yang lain dari Tuhan.
Mereka memiliki struktur kepengurusan yang selalu akan berubah.
Maka akan mendapatkan karbon kredit tambahan yang dapat digunakan untuk mensubsidi pengurangan emisi pada proyek-proyek mendatang.
Eits, bukan hanya sate jando saja ya yang disediakan di sini.
Yang tergerak untuk menyelesaikan permasalahan konflik sosial.
Jadi 6 bulan sebelum pementasannya.
Kita review, kalau salah satunya nanti misalnya tim U23 kita lolos.
Nah, kalau kita lihat bahwa kelas rawat inap standar ini.
Namun ada baiknya Anda tetap memperhatikan kondisi tubuh supaya tidak mengkonsumsi bunga yang bisa menimbulkan alergi pada tubuh Anda.
Yang sekarang ini agak besar lagi lumayan harganya agak tinggi.
Di awal awal karir kakak kan cukup banyak juga ya kan nama nama.
Tapi lucunya itu pemain Jatim tuh hampir gede gede semua Cen waktu itu.
Itu barang siapa yang melakukan, setiap orang yang melakukan atau mengabaikan perintah tertulis, tidak melaksanakan perintah tertulis, itu dipidana.
Justru yang begini-begini biasanya jago. Iya, bener juga.
Kalau saya seorang Erick Thohir tidak punya track record di sepak bola.
Ini kan lebih basah kan? Ya. Kita masukin ke dalam.
Untuk yang mungkin penggemar kopi kekinian gitu ya.
Kemudian kita sudah kirim surat lagi tanggal 11 September.
Kedatangan para hantu membuat suasana semakin mencekam.
Selanjutnya, nanas. Mitos atau fakta ya?
Tim Liputan, CNN Indonesia, Jakarta.
Mungkin ya akan beberapa tahun dan itu tentu kesempatan untuk mengembangkan renewable energy.
Tanggung jawab dari pihak rumah sakit dan.
Ke Batam juga tahun 99 lulus.
Selama orang tahu bahwa dia ada di media sosial.
Saya untuk jadi pelatih.
Alhasil, nama Tom Lembong pun mendadak trending topic di platform media sosial X.
Salma Hadijah dan Kirana Anabella Putri di antaranya.
Ya naik sih naik, cuma nggak terlalu deh ya.
Tapi jangan langsung jawab, Bang, karena kita akan jeda sejenak. Pemirsa, tetaplah bersama kami di Pilihan Indonesia.
Cita rasa berbeda warung ini bisa jadi terbentuk karena cara memasaknya yang masih mempertahankan penggunaan arang sebagai bahan bakar.
Apakah kemudian menurut Anda badan badan negara yang berurusan dengan data publik ini juga harus belajar?
Anies sekarang berupaya untuk menimbulkan kesan perubahan.
Sate Jando pun memiliki pelanggan setia.
Yang disajikan melalui
Sebetulnya hubungan keduanya ini sampai saat ini seperti apa?
Tapi ngomong-ngomong karir basket kakak berarti cukup cepet juga ya kak.
Sekali. Karena teknologi handphone sekarang itu kan sudah mumpuni ya, dengan dibantu software yang
Di YouTube ya. Iya. Di YouTube lu harus lebih hati-hati lah.
Atma Jaya, saya kebetulan di Atma Jaya ya dulu ya.
Peneliti senior di Loka Teknologi Bersih Badan Riset dan Inovasi Nasional, Neni Sintawardani.
Seorang aktris yang cocok untuk monolog ini.
Jadi nanti kita yang bakal bertugas di TPS serta nanti kita bakal yang bertugas mengenai barang-barang yang akan di TPS.
Ada partai yang besar karena faktor ketokohan.
Ini keluar dari topik basket ya.
Punya akses serpihan tepung di atasnya.
Dua jauh tuh saya di Pekanbaru. Jadi saya balik ke Batam itu cuman ujian dulu.
Oke, Victoria, terakhir kita wawancara itu kan pada saat kamu.
Kita ngomong selain IKN dan itu yang udah jelas-jelas.
Di tempat yang ia sebut kampung ini.
Kita peraskan jeruk nipis.
Jadi Bang Doli, dengan pertimbangan Mas Toto, dengan pertimbangan Bu Atalia yang disebutkan tadi internalnya.
Beach Club ini menjadi daya tarik selain daripada spa.
Untuk menambahkan kesan horor, menu ini disajikan dengan tambahan keris di atasnya.
Kan lu sempet seleksi PON di Banten tuh.
Bang, itu gimana sih cara memahaminya dengan gampang?
Karena Kemenlu itu pusatnya, itu kantornya ada di Jakpus.
Tapi membeli tiga rangkaian kereta kan biayanya juga bisa ratusan miliar.
Jadi ya cuman ikut ikut aja dulu. Hari pertama ikut, terus lah sampai beberapa bulan gitu.
Jadi gue juga udah mau lulus ya, kayaknya udah terakhir kemarin sih yang tahun.
Gue join di situ. Soalnya kan pelatih pelatihnya tuh pada bekas pemain profesional semua kan.
Kemudian berhasil mempengaruhi banyak orang untuk menunjukkan saldo mereka.
OJK itu bukan PNS.
Perpaduan jando, kemudian bumbu kacang dan juga lontong ini benar-benar menggugah selera.
Yang sudah dibangun oleh Presiden Joko Widodo.
Dan berkaitan dengan pemasangan spanduk.
Cuman beda ininya kan. Metodenya.
Belakangan ini banjir rob.
Kan itu PR-nya Pak Ganjar.
Karena banyak kunci-kunci yang diletakkan pada upaya damai dunia ya.
Nama sudah ada, kontrak sudah ada.
Itu salah satu.
Kan orang yang ikut campur karena dia gelisah tuh.
Sekarang gampang kobong kalau mesin cuci kan aluminium semua.
Memberikan bukti terhadap perkara yang sedang diperiksa.
Seperti yang bisa dilihat di papan petunjuk ini, stasiun LRT ini nantinya akan terkoneksi dengan stasiun KRL Sudirman dan juga stasiun MRT Dukuh Atas.
Kemudian selain itu juga lingkungan menjadi bersih, polusi bisa tertangani.
Pada 19 Mei lalu, almarhum atau mendiang ini perjalanan kembali dari upacara pembukaan bendungan.
Good luck lah buat teman-teman Sulut semua, salam ya di sana.
Seberapa besar potensi ke arah sana, Pak Alfons?
Atau tidak jauh dibandingkan kalau kita.
Habis itu mereka pada bilang, udah lu main basket aja gitu katanya.
Menyalurkan ke pedagang itu angka.
Dari Aspa kan Atmajaya dulu nggak ada ini, nggak ada apa, beasiswa.
Dengan harga gabah yang tinggi.
Jelas, saya akan kampanye untuk menentukan pilihan saya.
Tetapi efek sampingnya itu dikatakan ringan.
Bisa di nggak tahu sih, masih belum tahu nih, makanya gue mau ke Jakarta buat ngobrol sama Mr. Man.
Mungkin langsung dipraktekin dengan loncat itu, Nduk.
nah dua ribu sembilan belas ketika presiden moon jae in menjabat presiden moon jae in itu sudah berubah menjadi pemerintah kuala lumpur
Masih ada, tapi angkanya menurut saya.
Kesehatan, Ketenagakerjaan, Kebudayaan, Teknologi Informasi,
Ya udah itu kelas 4, 5, 6, kelas 1, kelas 2.
Kekuasaan yang dibangun untuk memberikan kesempatan kepada semua.
Karena dijaga budayanya dan etikanya dijaga tinggi.
Sekolahnya sebenarnya sekolahnya agak.
Kapan lagi kita punya sistem kompetisi yang baik?
Kita khawatir nanti dampak psikisnya bisa berkepanjangan.
Perintah tertulis itu harus menyelesaikan ganti kerugian itu.
13. Kalau tahun lalu kan seingat saya ada 6. 6 atau 8. Iya.
Semua masyarakat Indonesia mohon tetap tenang.
Gimana? Karena semangatnya sekarang justru pemerintah berusaha untuk mengendalikan atau menekan biaya PSO-nya KRL Jabodetabek karena memang jumlahnya cukup tinggi dan cukup membebani APBN. Yeah.
Yang satu ruangan ini yang memang harus mengkaji tentang akses kepada ruang perawatan.
Lantas apa sebenarnya untung rugi dari mengimpor KRL baru ini?
Kemudian Amerika Serikat menjadi negara pertama yang juara.
Nah, B20 berada pada ruang itu mengisi yang memang sifatnya agak lebih kuat pada isu G20 sendiri.
Yakin akan dapat salaman dengan presiden?
Terakhir kemarin Pak Ganjar juga pulang haji nih Pak.
Nah, dia yang manggil karena saya dari Batam.
Pada saat diedarkan itu tanggung jawab itu.
Itu kita rebut teknologi, kita rebut sains.
Dengan Jawa Barat, tentu saja Jawa Barat jauh lebih mahal.
Kesamaan simbol, kesamaan dukungan.
Kami juga tengah menghubungi pihak Kominfo namun tidak bisa bergabung.
Kayak gitu terus sampai dapat warna yang kita inginkan.
Tentu saja Bapak Ibu, dalam politik kali ini.
Karena kewenangan OJK di perizinan bukan pada delik material korban teror intimidasi itu. Itu bisa ke kepolisian tentunya.
Di negara yang masif penggunaan digitalnya dibanding Indonesia.
Untuk kemudian disiapkan di atas pincuk, masing-masing 8 potong.
Kompak itu sih masalahnya, kita belajar dari tim Jabar itu ngasih tahu kalau basket tuh nggak cuma sendiri, kalau berlima tuh kalau kita main kompak kita bisa ngalahin siapa aja.
Tapi di kampus gitu ya, di Universitas Sumatera Utara.
Tapi minimal dia tahu korban namanya siapa, nama lengkapnya siapa.
Iya, iya, iya. Oke, berarti waktu itu masuk Satya Wacana langsung udah ada pemain asing tuh.
Dan kalau mangan itu tidak berhubungan langsung dengan kesuburan.
Jadi ada banyak sebenarnya yang bisa diberesin.
Apa sih yang membedakan kenapa?
Minggu 21 Januari 2024 akan digelar debat keempat yang akan diikuti para cawapres.
Maka akan kita bisa capai sebuah solusi yang mampu nanti mencapai Indonesia Emas di 2045.
Nah, baiklah, kita akan lebih lihat lagi lebih detail.
Untuk pembeli sendiri Pak, menurunkah atau bagaimana Pak?
Dari lu sendiri ada saran gak sih buat Perbasi?
Wah, kok gue ke tim ini ntar gaji gue nggak segede di tim ini.
Kemudian karena kita ini merupakan sentra susunya juga kualitasnya akan semakin meningkat.
Dan verifikasi terhadap pemenuhan persyaratan calon peserta pemilu.
Pemilik kedai bakso Klenger membeberkan untuk membuat bakso berukuran super besar.
Antibiotik itu diberikan kalau kita curiga batuknya dikarenakan oleh bakteri.
Sehingga kita sholat tarawih itu.
Yang paling penting adalah orang itu mau belajar, mau mengakui.
Apa yang bisa kita kembangkan, misalnya kita dengan negara-negara lain.
Karena kan ini tragedi Mei 98.
Ya, Ton, tapi gue balik lagi deh ke itu yang elit basketball itu sama siapa?
Dan kalau kita mundur lebih jauh lagi, ada sebuah wihara yang berbagi dengan makam Muslim Tionghoa yang juga penyebar agama Islam.
Ini kan menjadi sebuah program yang bersinergi.
Mereka membutuhkan waktu 2 bulan untuk merakit sepeda motor sport listrik hingga siap digunakan.
Misalnya menggunakan baju muslim.
Sehingga debat bisa berjalan dengan lancar dan tertib.
Ruang perawatan yang untuk peserta JKN.
Tahun sudah Sri Gumanti purna tugas.
Tahun 2004 mereka langsung peringkat pertama.
Apakah kemudian ini testing the water untuk publik?
Meski terkoneksi, jarak tempuh dari stasiun LRT Dukuh Atas ke stasiun KRL Sudirman dan MRT Dukuh Atas cukup jauh.
Jadi yang memang sudah merasa cukup kesulitan berhadapan dengan data digital ini.
Dengan meningkatnya tingkat polusi udara Jakarta, upaya meminimalisir dampak buruk polusi juga semakin banyak.
Blessings lah untuk gue karena emang semua karir gue dari awal sih. Hmm.
Untuk peremajaan dan penambahan sarana operasional KRL.
Terus main lawan SMP nya SMA ini.
Karena biasanya dalam situasi pasca bencana.
Iya sama si Greens 30 poin, 40 poin, 30 poin. Gue baca, buset ini pantesan aja dia bilang All Star 2 kali back to back.
Nanti langsung diambil sama truk sampah. Jadi nggak diapa-apain gitu, langsung numpuk aja.
soalnya kejahatan kejahatan digital yang memanfaatkan data data yang bocor ini
Retrofit itu sebetulnya membuat bugar ya Mas, pembugaran atau membuat jadi fit atau semacam melakukan rehabilitasi.
Apa hasil pemeriksaan sejauh ini?
Betul, jelas memang harus verifikasi.
Do, kalau lu ke Jakarta kabar kabarin ya.
Ya, saya rasa hubungan saya dengan Pak Ganjar sangat baik.
Dan gak ada nama apa kayak Komang, Eka.
Waktu itu bisa dititipin adalah.
Gue paling seneng di interview sama lu, dia bilang gitu.
Muncul juga nih Pak, tagihan-tagihan yang datang ke Pak Erick.
Thomas menjabat sebagai Menteri Perdagangan di Kabinet Kerja sejak 12 Agustus 2015 hingga 27 Juli 2015.
Malam hari ini. Pastinya Anggi, ini akan menjadi catatan demokrasi.
Dan saksi mata peristiwa itu.
Jadi pas tampil kan nanti kayak dapat piala gitu.
Di mana para wajib pajak bisa langsung datang ke lokasi dan mendatangi kios seperti yang ada di belakang saya ini untuk melaporkan SPT mereka.
Di mana pun Anda berada. Saya Andromeda Mercury. Dan saya Dwi Anggia.
Yang mungkin barangkali yang bisa mengejar itu hanya rumah sakit-rumah sakit yang sudah terakreditasi.
Yang memang oposisi sebelumnya di masa Presiden Moon Jae-in.
Tadi baby boomer saya kurang kurang mengerti gitu.
Jadi perwakilan dari Indonesia, salah satunya adalah dari Pakualaman Jogja.
Kalau beli baru itu sudah pasti bagus.
Nah, begitu kita memasuki El Nino sekarang, ini dampak yang akan terjadi adalah panen berikutnya.
Untuk maju, hentakan kaki dengan lembut ke badan kuda.
Dan forum B20 menjadi informasi yang penting bagi
Yaitu pajak hiburan, pajak parkir, pajak hotel, pajak restoran, dan pajak penerangan jalan.
Sebelumnya, Kemensetneg juga telah menegaskan bahwa
Nah, nanti ya itu yang kita akan gunakan.
Tapi itu kan bukan pekerjaan yang mudah.
Oh iya, memang justru saya rasa deg-degan banget.
Jadi contoh di Jakarta ya, contoh Jakarta.
Dan nanti kita akan gorengnya sedikit dengan yang namanya margarin.
Artinya sampai saat ini tidak ada terlihat kerajaan seperti keteteran ataupun kerepotan dengan adanya lonjakan ini.
Namun tidak bisa kita pungkiri bahwa ada celah celah yang bisa kita sampaikan seperti kelonggaran demi kelonggaran yang diberikan kerajaan.
Maka perempuan muda dari Jogja, Mbak Kalis namanya, menyampaikan.
Solusi masalahnya kita bisa benahin bersama-sama nanti.
Kalau yang dulu kan biasanya bisa pembayaran atau bisa melalui teknis pembayaran sistemnya 21, Mas.
Nggak gitu aman terus kayak. Oke.
Dan gue Rani, dan ini adalah Bang Rocky Gerung. Bang Rocky Gerung. Ya.
Kan ada dewan pengupahan tuh di kota, kabupaten, provinsi.
Kita sudah tersambung dengan Ketua Umum Perpadi Sutarto Alim Muso.
Tapi kalau bicara Iqbal, iya.
Yang di mana Victoria ini baru saja mementaskan sebuah pentas monolog berjudul May.
Kita buang dan kita proses di tempat pembuangan akhir seperti itu.
Mungkin Ganjar ada kelebihan tentang Soekarnoisme misalnya.
Ketika FIFA minta perbaikin, kita tidak cukup waktu.
Tema-tema yang ada di lomba-lomba, jadi di situ jadi ruang baru buat kita.
Hari hingga tenggat waktu di akhir bulan ini untuk melaporkan SPT mereka.
Ada waktu buat buktiin kalau gue bisa.
Padahal asam banget waktu itu kalau nggak salah jus nanas ya.
Supaya mereka nanti yang dipajaki itu betul-betul.
Porsenijar paling kayak gitu doang sih. Porsenijar doang yang gue masuk. O2SN gue nggak ikut, nggak masuk.
Kalau hal teknis kita bisa bicarakan.
Ini kita terserah Fernando aja mau kasih tahu apa enggak sih sebenarnya. Iya.
Mulai dari peningkatan konsumsi barang dan jasa yang ada di K-drama,
Atas penghargaan kami kepada perintah daripada pengadilan.
Tetapi ketika kita amati secara detail apa yang disampaikan oleh keempat menteri itu.
Yaitu MH Said Areli dan istrinya.
Saya yakin dengan segala kerendahan hati.
Ya saya sih support sih apa pun.
Ada juga menu es serut Akang yang memadukan es serut dengan limpahan topping, mulai dari stroberi, ketan hitam, keju, sereal, hingga es krim dan sirup.
Bayarlah sesuai dengan ketentuan yang ada.
Langsung lihat yang satu ini dan cek di kulkas.
Emang dulu pernah dimarahin besar gak sama kakak sendiri?
Lalu di pertengahan tahun 2022 kami berhadapan dengan kenaikan harga BBM.
Mudah-mudahan Mas Rajif cepat ya ini untuk divaksinasi supaya mengurangi gejala juga jika memang tidak ingin ya ketularan, tapi jika ketularan ini bisa lebih ringan begitu.
Berkolaborasi, berdiplomasi, sampai akhirnya bisa terjadi kejadian di zona demilitarisasi itu gitu.
Mengenal lebih dekat seni, budaya, dan pariwisata Korea Selatan melalui Hiker Ground.
Lingkungan dirusak oleh mereka yang berinvestasi secara abal-abal.
Yang menjadi susah ditangani ketika terjadi disaster.
Selaku pengelola PT atau Hotel Sultan ini telah berakhir.
Rumah sakit di Kota Tangerang.
Sama sekali tidak menjamin bahwa kalau ada air purifier di ruangan ini pasti udaranya bersih.
Bisa jadi nggak ikut sama sekali, Bu, kalau ini loh.
Enggak, tapi apa tadi soal yang lu di Bali berarti udah dari kapan tuh?
Pajaknya terlalu tinggi, nggak bisa bayar.
Ada games sedikit sih.
Ini campur dada dulu ya. Lagi review tentang makanan di daerah Cabenya 3.
Gue agak cadel ya, jadi dimaklumi.
Kira-kira seperti ini.
Itu dagingnya aja udah Nongol, udah kayak ayo eat me, eat me katanya, udah minta dimakan. Nongolnya. Daging Pilihan.
Pengadilan tersebut, kawan-kawan sekalian.
Hal ini perlu dilakukan mengingat jumlah lansia semakin banyak.
Padahal saat itu kita tahu ketumnya Bang Akbar Tanjung.
Untuk mendapatkan warna yang unik, Fahri melakukan teknik selektif breed.
Oleh karena itu desentralisasi fiskal ini dasarnya menjadi suatu roh dari Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2002.
Sehingga yang terjadi juga adalah turunnya stok pangan.
Merek kopi ini dijual di toko Sedap Jaya di Pasar Mester Jatinegara, Jakarta Timur.
Tapi gue harapkan setelah mereka komplain itu, mereka tetap mau berlatih 150%, 1000% untuk Coach Rajko gitu.
Tapi cukup enak juga karena ada rasa sedikit gurih untuk kuotinya sendiri.
Namun sayangnya, hingga kini Indonesia belum mengoperasikan satelit militer.
Iyalah. Eh, tapi Tan, balik lagi ke keluarga lu, tapi kalau lu bapak bersaudara sih Tan sebenarnya?
Atau gejala yang sedikit tapi berpotensi untuk menjadi berat.
Tadi kontrol sosialnya itu adalah diharapkan pengelola pasar segera memasang spanduk.
Baik, terakhir saya ingin ke Prof. Susi.
Sampah residu seperti plastik yang sulit terurai pun
Karena itu sejak awal saya bicara dengan BRI.
Di hari pertama termasuk salah satu temuan kami adalah.
Jadi sebenarnya itu follow up questions gue adalah.
Kalau tidak salah kan dulu pernah juga diklaim oleh Malaysia kan itu?
Berbeda nggak sih Pak dari sebelum?
Serta yang bersangkutan sadar akan dampak negatif yang dialaminya disebut prokrastinasi.
Kita coba, ternyata diterima oleh masyarakat.
Kamu kan tusuk gini, Pak, karena kan terlalu alot ya. Nah, ini nih tempatnya.
Ghea Klarissa, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.
Kemudian nanti baru menunggu barangkali panen yang akan datang.
Sebelum ada tawaran-tawaran gini.
Ya kalau bisa ini percaya diri.
Berbeda dari Jakarta yang sebagian besar hanya memajang spanduk di warung-warung.
Yang berdomisili di daerah tersedia listrik 24 jam menyala.
Tentunya di aturan itu kelas standarnya 40.
Halo, nih gue jelasin ulang ya, Chen ya.
Semuanya berawal dari perannya sebagai ketua RT pada 2004.
Misalnya nanti mau pakai saus, nanti aja di terakhir nih pemirsa ya pas sudah jadi.
Makanya kita akan bersama-sama.
Misalnya penyakit A yang memang
Dan ini mereka sudah akui sejak 19.
Jadi kalau ada aturannya harus.
Berarti Ibu katakan sebenarnya tidak pernah ada masukan yang signifikan dari Dewan Pengupahan, para asosiasi pekerja maupun pengusaha terkait dengan penetapan UMP ini, Bu.
Ini juga menggelar open house di Istana Negara begitu.
Waktu kita masih ada tapping-tapping di luar.
Apa narasumber Abastalk sebelumnya. Ini.
Ini kalau ayam negeri sendiri kan harganya naik, Pak, sepekan terakhir.
Gue kenal sama ini kepala sekolahnya gitu ya dulu ya.
Dan yang pasti, konsultasi dengan dokter untuk mendapatkan hasil lebih terpercaya.
10%, sisanya masih ada kelas 2, kelas 1, VIP, ataupun suite room.
Baru kita listing ya dari coaching staffnya.
Itu karena awalnya saya ingin merekrut aktris lain.
Nah, ini penonton akan berpindah masuk ke indoor Istora.
Tinggi juga. Gue setiap kali bikin.
Ya, semakin target mencoba melarikan diri, K9 yang dilatih untuk melumpuhkan target akan menjadi semakin agresif.
Dan untuk membahasnya sudah ada bersama kami pakar keamanan cyber Vaksincom Alphonse Tanujaya.
Brand apa pun gitu. Jadi soal.
Terkait kejadian di Kanjuruhan.
Maka mereka harusnya bisa jadi penyidik.
Halo semuanya, thank you banget nih udah diundang ke Abbas.
Di Korea Selatan ada dua partai besar, ada People Power Party dan juga ada Democratic Party.
Saya pribadi penasaran nih, Mas Adit.
Kameranya tidak hanya di depan, namun juga di belakang mobil.
Sudah 8 kali mereka untuk mendapatkan posisi kawin gelar.
Jangan sampai ada lagi yang 7.
Apalagi kan perkara-perkara di seluruh Indonesia yang ditangani di Jakarta ini.
Jadi kalau sebulan ya 900 undangan tuh.
Kalau ada barang siapa pun.
Untuk harga daging ayam selama sepekan terakhir adalah
Itu bisa kemudian diharapkan memberikan data, memberikan informasi, memberikan bukti.
Sejak tahun 2018 itu luas panen kita itu selalu turun.
Dan ke depannya saya merasa wearable device, smart device, next-nya itu adalah smart glass.
Dan menurut gue dia adalah bisa menggabungkan apa ya namanya, orang dari yang punya latar belakang basket beda-beda bisa jadi satu kompak gitu.
Ya udah akhirnya kebetulan Ko Riki sama Kak Meldi yang itu pelatih Satya Wacana tuh teman baik.
Jadi penyidik kita melakukan tugas-tugas seluruh Indonesia.
Oh. Cuman yang sering-sering ikut tuh si Ko Yosep.
Dan saya sangat terharu.
Soalnya ya yang ngomongin lu bagus kan bukan lu doang kan.
Women Empowerment atau OGWA itu sangat penting begitu.
Tulus Abadi mempertanyakan latar belakang QRIS dibuat.
Dari Polri, tentu dengan melibatkan.
Memang HP sederhana, tapi juga ada ilmu tekniknya. Nah, berikut tips foto bagus ciamik dengan gawai.
Terus ya itulah gue ada ketemu sama kepala sekolahnya, ya kita ngobrol-ngobrol cantik lah.
Kak, terus akhirnya bisa pindah merantau ke Jakarta tuh gimana ceritanya, Kak?
Kita masih menunggu keputusan MK.
Ditambah cocolan saus mustard, sensasi asam roti semakin memperkaya cita rasa sandwich.
Seperti motif parang yang diproklamirkan Raja pertama Mataram, Sultan Agung, untuk melambangkan kebesaran seorang pemimpin.
Selama ini distributor diawasi nggak?
Tetap sibuk ya di bulan Ramadan.
Terhadap Menteri Agraria dan Tata Ruang Badan Pertanahan Nasional.
Dan banyak banget sih yang gue nggak bisa elaborasiin satu-satu.
Dari masih lengang hingga kini dipenuhi bangunan bertingkat.
Kalau menurut aku ya, sayang banget.
Sinergi dan kolaborasi antara pemain, pelatih, dan official tentu akan menunjang ekosistem olahraga yang ada.
Mari kita bedah berbagai mitos untuk obati batuk.
Keisha Nettleton dan produser saya Cecilia, mereka dua-duanya kayaknya cukup kaget sih karena mereka ketika saya mulai bicara.
Ribu itu termasuk dengan yang di luar, Mbak.
Oke, kalau begitu terima kasih buat Mbak Yuli.
Dan pada titik ini kalau kita bicara harga elektoral DKI.
Jadi yang tadi saya jelaskan adalah eksperimen.
Supaya tidak terjadi masalah hama dan sebagainya.
Ini kaptennya di UPH Eagles.
Oke, ada beberapa lah ya.
Mulai Agustus itu produksi kita itu di bawah kebutuhan bulanan.
Misalnya kemarin kami dengar.
Dan yang kedua tentunya
Opportunity juga buat saya untuk ngembangin karir juga satu.
Artinya kemudian kalau Anda katakan fokusnya ingin ke pileg dulu.
Supaya tumbuh maksimal mesti ada nutrisi di situ.
Kemampuan dia untuk cawe-cawe kan orang.
Tapi kalau misalnya yang udah sebisa mungkin aku bisa bantu achieve di real.
Mungkin kan emang Jaren Crump dipasang di dua.
Faktor eksternal artinya dipengaruhi oleh lingkungan sekitar.
Ketika menemukan di bantaran sungai besar misalnya.
Karena kalau saya ucapkan juga orang anggap ya itu memihak tuh.
Kayak ayam misalnya. Ayam itu kan dari ayam hutan ya.
Dan untuk tingkat kematangannya juga bisa matang atau setengah matang sesuai permintaan pelanggan.
Nota ketidaksukaan misal seperti itu.
Dan kira-kira mekanisme seperti apa.
Mayfri Syari, Robi Bakhtiar, Korea Selatan.
Gestar kali ini juga tidak jauh gemerlap dengan gestar-gestar sebelumnya.
Artinya udah 4 tahun gak siaran pagi Good Morning nih.
Oh iya. Ada 900 undangan soalnya tiap bulan tadi bilangnya. Ya, sebulan ada.
Tadi ingin menanyakan sesuatu itu.
Dia kalau nggak salah dia megang yang KU kecil ya, Edo ya. Iya.
Seluruh kegiatan kompetisi olahraga dapat menerima penonton dengan syarat sudah melakukan vaksinasi booster.
Yang diawali ketika saya masuk itu baru 6,5 juta.
Nah, jadi salah satu mitos obat penyembuh batuk adalah menggunakan kecap dicampur dengan jeruk nipis.
Pernah ia kumpulkan satu minggu.
Nah, karena kan Bekasi itu kan Jawa Barat, jadi mainnya di Jawa Barat.
Kan kemasannya tidak seperti dulu, Ibu.
Apa rencana PSSI untuk menekan diskriminasi?
Saya tuh tadi saya di 75, Mario.
Saya dari SMA udah bareng tuh sama Riko.
Dan merupakan salah satu tema besar di.
Live gitu kan. Misalkan kayak One Minute Tips itu kan harus live masaknya ya.
Pasti semuanya akan mengandung konsekuensi dan risiko.
Pimpinan kementerian lembaga dan seluruh tamu undangan.
Kualitas hidup manusia Indonesia.
Nah, saat ini memang penyidik OJK sudah menyelesaikan 110 perkara P21.
Ini membangun integritas yang baik.
Dari segi gimana mereka bisa terus.
Iya. Ini soalnya gue kaget, Cen, gue pas lagi baca. Ini duetnya si Fernando sama si Green sih ya, temen lu siapa dong?

Karena banyak yang tidak dilaporkan identitasnya.
Perkara bisa dilakukan restoratif justice.
Nah, gerakan tanam ini tentunya.
Pengalaman makan seram juga bisa ditemui di resto lainnya di kawasan Jalan Marta Dinata, Bandung.
Nah, Abu sih pengen tahu pendapat Kak Cio sih.
Maksudnya kalau setiap kali pertandingan di final apalagi ketemu tim besar pasti dong kayak ada, pasti kayak ada tegang-tegang sedikit.
Yang setiap tahun selalu ada penyesuaian kenaikan upah minimum provinsi.
Cupmu dapat diakses di mana saja menggunakan berbagai perangkat.
Di Istana Kepresidenan Jakarta Pusat pada mulai pukul 9 pagi waktu Indonesia Barat.
Nah, kalau dari Kang Erlan nih kan dari Kampung Cibarani sendiri selama ini.
Tusuk sate dalam satu kali pembakaran ini.
Biometan dapat digunakan sebagai bahan bakar kendaraan.
Pelajar Indonesia yang berada di sana.
Ya sudah pasti akan ada kenaikan biaya yang signifikan.
Apakah ini berkaitan dengan keterbatasan waktu tadi?
Seiring berkembangnya waktu, zaman gitu, akhirnya gecko ini jadi banyak warna.
Justru saya nggak mau kalau udah dicampur bareng itu udah layu bagi saya.
Dan kaitannya dengan transformasi ekonomi yang terjadi dan transformasi digital.
Dengan meluncurkan produk baru yang dinamakan Cukmu, Cuma Buat Kamu.
Puluhan tahun menggeluti profesi ini, Aziz melihat semakin banyak warga yang bisa mandiri menjalankan usahanya.
Pernah saya wawancarai mereka sepertinya.
Anugerah Jurnalistik Kominfo kali ini merupakan gelaran yang keenam kali.
Nah, lupa dari UPH selesainya kapan, cuman pas Desember itu baru udah mulai ikut latihan.
Nah, kebetulan kan saya keluar bareng tuh.
Katakanlah memang hanya membeli 3 rangkaian kereta.
Serta mematikan kreativitas anak-anak bangsa, termasuk juga beberapa usaha.
Kalau itu masih belum sih. Cuman ya jalanin aja dulu.
Namun, tahun ini suasana menjalankan Ramadan agak berbeda.
Hanya apakah bisa diberikan estafetnya dengan rela dan dengan objektif kepada milenial-milenial.
Dan tokoh utama saya adalah.
Dan kita harapkan data-data misalnya berhubungan dengan intelijen diproteksi.
setelah dorong pemerintah mengubah pp satu ratus sembilan tahun dua ribu dua belas tentang pengendalian tembakau
Cio Manuputty ini adiknya salah satu ini.
Meningkatkan kualitas pelayanan, mutu.
Kali ini saya akan mengajak Anda untuk berkenalan dengan pasukan K9 dan Turangga.
Nah, berdasarkan sejumlah penelitian, ternyata penggunaan sedotan kertas juga memiliki resiko pada kesehatan.
Kayaknya sih pindah sih. Pindah sih pasti sih. Oh.
Artinya ketika ada pitch invasion yang dilakukan oleh supporter, apa yang harus dilakukan oleh aparat?
Terus yang ini pernah minta dicariin pasangan.
Dari izin yang diajukan.
Ya tidak ada kata melarikan diri tentunya.
Oke, kapasitas normalnya event ini berapa, Pak?
Dan percayalah, saya tidak mau mengorbankan sepak bola karena urusan pribadi.
Pemerintah Indonesia menargetkan penurunan emisi karbon nasional.
Terus teman-teman pada bilang, lah lu nggak tahu ini pacarnya kapten basketnya di SY digituin.
Pusat makan ini menjadi pilihan warga sekitar.
Kalau itu kan di Tomohonnya tuh, Dok. Kalau di Manado-nya sendiri ada yang bagus gak sih, Dok? SMA-nya?
Jadi kayak pengen tahu nggak sih sebenarnya nih dengan peran barunya ini nih seperti apa gitu.
Seberapa kemudian ini nanti akan berdampak?
Itu kalau main kampus di Filipina.
Tahun ini point guardnya keluar nih, berarti tahun depan gue butuh point guard.
Jadi gue setuju nih misalkan kalau gue sih bilang rookie combine itu banyak banget yang perlu dirubah. Ya.
Selain bernilai ekonomi, pengolahan sampah juga bisa menjadi karya seni.
Ada nggak sih Pak contoh kasusnya Pak yang pinjol ilegal ini sekarang sampai mana gitu penyidikannya gitu prosesnya?
Selebihnya, kita juga bisa menambahkan foto pose-pose dan juga foto candid.
Hoax itu sering kali terjadi karena pemerintah menutup informasi kan.
Apalagi dengan desain visual, terus tata panggung yang sangat-sangat bagus.
Selagi lowong dan pembeli sedang tak berhamburan,
Oh, apa ya? Jadi kan gini kan, kebetulan tuh kakak saya juga angkatan pertama dulu di UPH, anak basket juga kan.
tahun sembilan puluh enam tuh dua belas ribu apa ya dua belas ribuan kalo gak salah saya deh
Ini menjadi salah satu hal yang cukup menarik kalau kita lihat dinamikanya.
Siapa yang memimpin sepak bola?
Jadi kami ngambilnya di Auspost di South Melbourne.
Gue sih berharap kalau gue pribadi, kalau gue sebagai pemain, gue berharap gue bisa kasih kontribusi lebih.
Roti panggang isi, dijamin semua pasti suka.
Farmakope itu yang mempunyai itu semacam.

Di mana ada beberapa poin yang kami batasi, di antaranya panggung dari lima.
Ya jangan juga kita mempermalukan nama PSSI.
Serta pemanfaatan untuk co-firing di PLTU.
Dan ketika kita menonton berita.
Nah, bagaimana Victoria bisa memadukan semua cerita menjadi sebuah monolog yang seakan itu adalah pengalaman dari satu orang?
Wah, asik banget. Masih bisa bareng-bareng ini ya.
Sedangkan manusia hanya 6 juta saja.
Kaki kanannya main.
Yang menurut masyarakat nih gak nyangka.
Yuk kita kupas satu persatu.
Terdiri dari 4 kereta eksekutif, 3 kereta ekonomi, dan 1 kereta restoran.
Itu nanti direncanakan dalam 8 atau 10 tahun ke depan itu sudah kita sudah akan sudah memiliki.
Tuh kan benar, bukan hanya lelehan minyak saja yang harus diwaspadai.
Menunjukkan rata-rata kualitas udara di Jakarta tidak sehat, terutama pertengahan tahun seperti saat ini.
Beragam cara pun ditempuh baik oleh perempuan atau laki-laki untuk meningkatkan kesuburan.
Miftah Farid, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.
Sebagian masyarakat masih belum mengetahui.
Ada peningkatan dari suhu tubuh yang sangat tinggi.
Sehingga bila akan melintas bisa bersiap untuk tidak melakukan pelanggaran, bahkan menghindar.
Lalu kemudian juga terkait dengan memastikan bahwa tempat-tempat pengungsian itu ramah perempuan dan anak.
Saya meyakini Kang Emil lebih akan ditempatkan di Jawa Barat.
Lama-kelamaan akhirnya banyak warga Bratang Gede 1 yang menggeluti profesi ini hingga turun-temurun.
Walaupun memang semua itu kan pasti.
Karena memang banyak juga pengamat yang mengatakan bahwa Presiden Yoon Suk Yeol ini.
Dulu ada di strukturnya organisasinya Aspak dulu Pak Thomas Suyatno.
Nah, ini tentu batasan-batasan kegiatan ini yang jenis kegiatan yang memang ada korelasinya dengan pembatasan usia.
S2 bareng sama basket juga di Satya Wacana. Berarti S2 kan 2 tahun nih Kak. Udah lebih dari 2 tahun ini.
Apresiasi ini jangan menjadi racun.
Membuat Brunei Darussalam enggan menerima penerbangan dari RI.
Enggak juga sih, cuman gimana ya? Jarang dilihat doang.
Ya itu sih, udah nggak ada lagi.
Track recordnya udah bagus sih benar.
Dan kira-kira apakah dengan kondisi pembelian yang tidak cukup masif.
Iwan Hermawan, Yoga Aris, Jakarta.
Menu andalan juga di kedai ini adalah cold and cut sandwich.
Yang nantinya bisa dikonversikan menjadi amonia sebagai pupuk maupun pemurnian.
Yang lebih lebar daripada rel di Indonesia.
Setelah berpuasa selama kurang lebih 15 jam, masjid ini menjadi tempat berkumpulnya semua umat muslim di kota Moskow.
Ini sepak bola kita dipertaruhkan.
Karena kalau kita lihat ini memang semua.
Jadi kalau media sosial merasa dia akan kena sanksi.
Kayak si Jan atau Lutfi atau Indra nggak ngerti sih.
PT KAI Daop 2 Bandung mengoperasikan kereta api Lodaya relasi Bandung Solo.
Pak Marwani, ini kita akan langsung berbicara.
Berbeda dengan chef yang membuat makanan terasa enak, food stylist menjadikan penampilan makanan bikin lapar dari mata sampai perut.
Kemudian untuk penyelidikan investigasi ini masih dilakukan oleh sejumlah pihak.
Terus ketemu sama temennya bapak saya tuh alumni SMA 3.
Maksudnya aku juga udah ngalamin pemilu dari dua periode sebelumnya.
Tapi dia satu tahun di atas gue.
Undang-Undang P2SK, Undang-Undang Nomor 4 Tahun 2003.
Lu pengen, misalkan lu pengen ke UPH nih kayak Mario, atau misalkan lu pengen ke Ubaya, ke WKB kayak gitu. Ne.
Ada yang KT, ada yang pelung, ada yang kecil, ada yang gede gitu ya.
Tentu hal ini mengkhawatirkan mengingat sejumlah data pribadi masyarakat yang bocor.
Masjid ini diresmikan pada tahun 2015 oleh Presiden Rusia Vladimir Putin, Presiden Turki Recep Tayyip Erdogan, dan Presiden Palestina.
Seluruh bumbunya ini ngeresap banget, apalagi daun kemanginya sangat berasa, jadi bumbunya semakin kuat.
Penggunaan sedotan kertas ini memang dipercaya sebagai alternatif pengganti sedotan plastik.
Spesial. Games kayak.
Apakah sudah ada pejabat ataupun mantan presiden atau wakil presiden?
Apakah sebenarnya mereka juga nggak apa-apa tuh aktif di
Solihin yang berusia 74 tahun membuka kios kecil di lantai basement Pasar Santai Jakarta Selatan.
Hah? Terus kalau grafis yang tadi aku minta udah dikerjain?
Sarapan bisa dilakukan di sejumlah meja yang disediakan atau lesehan di kaki lima.
Dengan berkomunikasi pura-pura sebagai pihak bank tersebut.
Atau memang ada juga faktor ketidaksiapan infrastruktur nih Pak?
Partainya Presiden Kim Dae Jong, yaitu Partai Demokrat.
Ya. Nah, cuma kan ini juga kita kaitkan dengan regulasi lainnya tentang QRIS.
Saya pun bergegas membereskan lapak.
Di sini ini muncul dia. Dia anak sekolah tidak menggunakan helm.
Saya minta persetujuan untuk mengamankan data, minta budgetnya.
Di sini ada berbagai menu yang ditampilkan dalam nuansa horor.
Di kediamannya seperti yang sudah digelar setiap tahunnya.
Namun demikian perkaranya itu.
Thomas Lembong merupakan co-kapten tim nasional.
Kami yakin kami akan melaksanakan itu.
Di dalam di sana diceritain dongeng.
Kebetulan saya memang menyukai bidang konservasi.
Tapi ini sekarang Kak Rioni ke mana sih kak? Maksudnya dulu terakhir di Garuda tahun lalu, tapi sekarang hilang ya?
Tapi lu bener bener clutch sih di situ sih, gila.
Kita perbaiki, misalnya ada biaya-biaya yang
Investasi aset barang milik negara.
Terkait dengan undangan Presiden ke istana pada hari ini. Anda bisa lihat bagaimana Pak warga sudah mengantri di depan gerbang Istana Negara. Lalu kemudian mereka juga datang dari berbagai daerah. Tadi saya sempat
Ini kan yang menjadi katakanlah objek ya, yang menjadi.
Kemudian kita juga sudah kirim lagi surat begitu ya.
Nyampe tengah lapangan. Beneran nggak bisa nyampe.
Dan sampai dengan pagi ini atau kemarin sore tepatnya.
Ini telah dibayarkan pada tanggal 8 Desember tahun 2006.
Mengenai Indonesian Festival di Melbourne pada bulan Oktober dari tanggal 6 sampai tanggal.
Jadi udah daripada yang Andika itu yang dulu salah satu ini mantan pembalap nasional dulu ya.
Kalau misalnya decision maker-nya.
Tapi juga pihak pengelola event.
Banyak soalnya sekarang, udah banyak terlibat ya kan.
Nah, ini adalah alat-alat yang kita butuhkan.
Kemudian masalahnya juga adalah di retrofit tadi, Mas.
Hal-hal yang aneh.

Antara Indonesia dan juga China.
Tidak lepas juga dari Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak, Kemen PPPA.
Akhirnya kan sekarang ini banyak orang Chinese yang untuk berkunjung ke sini.
Masyarakat konsumen popok sekali pakai memang tidak punya banyak pilihan untuk membuang sampah popok mereka.
Sebagian bahan makanan yang digunakan diimpor dari negeri Sakura demi menjaga kualitas.
Jadi bagaimana supaya jangan ada lagi kelas 3 yang satu ruangan itu tempat tidurnya 8.
Apakah sebegitu transparan Bu dalam memberikan angka angka ini sehingga keluarlah sejumlah nominal tadi Bu?
Ya, cuman berapa sih orang bisa makan pengganti lainnya.
Percuma ada dewan pengupahan kalau kemudian di para gubernur itu PLT.
Padahal kan belum ada yang berubah dari kita.
Itu jadi tantangan tersendiri nggak buat kalian?
Kalau pencitraan kan berarti pakai nangis dulu dong ya.
Ya memang cita-cita pemerintah itu gitu.
Oh, banyak bule ya kayak si Neo Neo gitu ya?
Minggu lalu ada pengumuman kita udah umumin juga, Cen.
Ditemuin pada komunitas supporter.
Jadi langsung peres aja, kadang gue langsung peres ke mulut, kadang pakai gelas gitu.
Masyarakat atau khususnya marga Laoli di situ.
Untuk itu tetaplah bersama kami di debat kelima calon presiden tahun
Saya harus merawat kudanya terlebih dahulu. Pakai kondisioner kamu?
Itu pun dia harus tetap mengamati.
Mereka adalah orang-orang terdidik, mereka adalah kaum yang privilege.
Ya, tapi apa Merdeka Belajar.
Rasanya seger banget, nggak ada rasa amisnya sama sekali.
Karena memang intinya sih apa pun yang kita share di media sosial.
Tak hanya itu, ada pula instalasi Dramatic Trip yang siap mengajak nostalgia.
Oh, gue harus kayak gini biar habits gue di lapangan lebih bagus.
Ya, saya kan kalau bicara hutang piutang, saya tidak menuduh individu.
Setiap tahun ada aja sih.
Kalau saya tidak salah 1040 kader akan disiapkan.
Dengan timnas basket. Eh, bukan sedikit ya, berkontribusi banyak kayaknya sekarang ya.
Apakah nantinya ini akan berpengaruh terhadap poros koalisi yang terjadi di pemerintahan mendatang?
Yang namanya calon itu harus diajukan oleh partai.
Solihin membuka kiosnya 5 tahun lalu setelah pensiun bekerja dari luar negeri.
Ke penyidik OJK untuk dilakukan penyidikan.
Dijadiin tepung sampai kering hanya untuk kita fermentasikan.
Oke Kak Feni, tadi kan sudah dijelaskan nih bahwa popok ini bisa menjadi bahan baku potensial ketika dikelola. Nah, jadi apa aja nih?
Diperlukan perilaku bijak konsumsi popok dan solusi inovasi jangka panjang agar produk popok sekali pakai tidak berakhir menjadi sampah yang berisiko bagi lingkungan dan kesehatan.
Minggu pagi itu giliran tiga kelas pelatihan yang digelar.
Sepertinya kami ada gangguan sambungan dengan Bang Doli.
Kalau kita tanya ke masyarakat ya.
Sebelum menjelang Lebaran Idul Adha, ayam naik.
Tadi Papen ngomong katanya berat sekali ditinggalin Kak Cio katanya.
Orang jadi tahu nih, orang jadi penasaran gitu. Yesaya itu siapa sih?
Hasil riasan makanan Emilia siap difoto.
Habis gitu ada nih kayak gerombolan, ya bisa dibilang gerombolan anak basket lah.
Lakukan observasi kemudian deskripsikan.
Menu pancake ini disajikan di atas wadah panas atau hot plate.
TPS itu kepanjangan dari tempat pemungutan suara.
Yang ditangani OJK adalah laporan tidak benar.
Itu ada mungkin hal yang menarik atau mungkin hal yang mungkin bisa kalian pelajari mungkin?
Nah, ini juga jago banget nih one minute tipsnya.
Mbak. Kita terbukti rekan-rekan mahasiswa yang belum lama kembali ke Malaysia, mereka mengikuti kuarantin.
Bagi warga negara Indonesia dan hanya mengizinkan masuk dengan beberapa kriteria khusus.
Dan menjadi komitmen kita bersama.
Gimana data yang benar-benar kita publish.
Anak muda itu percaya bahwa hanya dengan isu lingkungan mereka punya masa depan tuh.
Fasilitas ya berarti ya.
Nah ini Kak, tapi Abi sendiri udah mulai latihan sama Warriors atau belum?
Itu para pembesar gitu ya, para tuan-tuan VOC.
Ya kan? Tetapi kira-kira nih ya, kira-kira ini, ya kan yang selama ini dibahas-bahas itu.
Potensi terbaiknya, bahan ini bisa dimanfaatkan sebagai sumber energi dalam konsep ekonomi sirkular.
manage timnya, jadi saya nggak ikut.
Selamat pagi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas Yuda, terima kasih CNN sudah mengundang kami.
Jadi dia sempat di Satya Wacana gitu.
Jadi kalau kita bisa hitung surat yang kita kirimkan ke mereka.
Dan kemudian kita berharap bahwa hak dasarnya bisa tetap dipenuhi.
Ada 358 karya dari 227 jurnalis yang diikut sertakan pada ajang ini.
Kebetulan orang tua saya itu maksudnya saudara ada, tapi papa saya tuh maunya lu belajar mandiri deh.
Maksudnya diambil jadi baru PON kan, ketemunya di PON.
Nggak ada yang murah kan peralatannya. Jadi gue bener.
Namun karena faktanya melebihi dari jumlah berkali kali lipat.
Zaman dulu boleh nggak main barbel gitu kan ya.
Yang seolah tersembunyi di balik megahnya Taman Hiburan Ancol.
Ada edarannya dari saya.
Ada beberapa pemain di divisi 1 yang gue bilang talentnya jago banget dan bisa main di IBL.
Tapi ya mungkin orang kan akan lihatnya enaknya doang.
Tanpa saya duga, ternyata jando lebih sulit untuk ditusuk dibandingkan daging yang lain.
Nah, memang kalau kita lihat anjuran Kementerian Kesehatan yang mereka baru keluarkan beberapa hari yang lalu,
Agar risiko sampah popok dapat direduksi dan ditanggulangi.
Karena itu kita bentuk dua tim.
Jadi yang bertanggung jawab atas kebocoran data ini adalah pengelola data.
Nah, salah satu upaya untuk mengurangi dampak negatif dari polusi udara ini adalah dengan penggunaan teknologi seperti air purifier.
Ada yang 17 kayak seperti ini tuh ayam.
Yang menjadi bagian daripada tugasnya begitu.
Kemudian dengan pertimbangan-pertimbangan bahwa di luar juga ada event.
Mereka menyebutnya tahun politik, Ibu, karena persiapan.
Berdaya 450 volt ampere sampai 1300 volt ampere.
Kemudian akhirnya nanti yang terjadi adalah seperti penyakit-penyakit yang saya sebutkan tadi.
Nggak ada. Nggak ada jam basket. Oke.
Yaitu pembinaan ibu-ibu di desa-desa kemarin tahun 2022 angkanya.
Jadi dia punya 100 tempat tidur.
Nah, kembali ke teman-teman TPS.
Misalnya contohkan rakyat Jawa Barat itu lebih banyak sebetulnya dibandingkan DKI gitu ya.
Nah, itu yang gue berharap gue bisa, apa namanya, bisa gue transfer ke anak-anak di bawah gue gitu.
Ternyata pas saya coba sih ternyata jadi bikin lebih halus sih kalau buat di rambut gitu.
Oke, terus nanti tinggal kita balik deh.
Pemerintah harus mengeluarkan cadangannya.
Oke, kalau Kicap ini kan bahkan juga sampai waktu itu lahiran Inka ya kan.
Ini lima yang diberikan desentralisasinya ke daerah.
Dia punya hak untuk mempersoalkan ketidakadilan yang disebabkan oleh Omnibus Law.
Nah, ini tahun terakhir lu di UPH, harusnya tahun terakhir lu main 5 dong ya?
Itu tetap kita lakukan penyidikan tentunya.
Setuju apa nggak setuju, sama kasih alasannya.
Si pasien ini tidak cari rumah sakit.
Untuk berikutnya adalah China, kemudian Malaysia, dan Uber Cup.
Tentunya kalau di undang-undang yang lama.
Dan tanggal 14 ya buat yang di Indonesia.
Kita juga sudah meminta penyidik dari PPNS tambahan dari Polri juga.
Oke, tadi lebih kokoh, tipis, ringan, bahkan anti gempa.
Dari daftar negara yang dilarang masuk wilayahnya.
Mending datang aja nyoblos gitu kan. Tapi ya
Bagaimana caranya kalau IQ kita itu jauh di bawah Vietnam.
Latih fisiknya benar-benar buat.
Yang mana kita memiliki 28 stakeholders.
Yang datang mungkin cuma beberapa orang aja, nggak banyak.
Ini memiliki agenda masing-masing terkait dengan open house di hari Lebaran.
Yakni terkait dengan, nah ini dia, konflik antara Israel dan juga Palestina.
Ya gue udah janji ke diri gue mau ngetes aja.
Sekaligus juga ada bawang goreng yang melimpah.
Ini kan baru berapa, nggak sebulanan, 2 bulan ini kan.
Dan dimanfaatkan atau disalahgunakan begitu ya.
Survei yang dilakukan Yayasan Lentera Anak Indonesia tahun 2020 di empat kota besar.
Oke, kalau gue sih alhamdulillah setiap hari selalu full sih Bapak.
Terus ada dia sakit apa atau dia ngerasa gimana sama orang tuanya.
Dan ini harus dimakan dengan sayur dan jangan lupa sambalnya.
Kandungan kafein pada kopi dapat berfungsi membantu merangsang pertumbuhan rambut.
Oke, jadi persiapannya sebetulnya saya.
Dian Kusuma menambahkan mereka juga melakukan survei terhadap 500 orang dewasa di kawasan yang sama.
Iya. Semangatnya adalah meningkatkan.
Dengan artian dia suka dalam tanda kutip.
Kalau publik masih berpikiran gitu gimana?
Ya dinikmatin aja, tapi ya itu ininya sih, maksudnya di situ kita dilihat sih sebenarnya, mungkin orang tua lebih ngeliat sebenarnya seberapa tough sih lu.
Nah, boleh tahu nggak pelatihannya apa aja?
Nah, itu kita perlu banget food stylist.
Tari Dayak ada juga kan Ibu yang bisa ditarikan oleh banyak orang itu?
Yang notabene Dewan Pengupahan adalah perwakilan pekerja, perwakilan pengusaha, dan perwakilan pemerintah.
Kemarin sama Dandi kalah saing, segala kalah saing.
Ya inilah ya, apa worth it lah ya lu bisa ke San Francisco waktu itu ya berarti.
Karena tembakan tiga pointnya dia.
Data sekali bocor memang akan terus bocor.
Jadi 5 tahun setelah kejadian Mei 98.
Letaknya ada di lantai 2 di atas kantin dekat area SPBU.
Abang lihat perlu diatur nggak sih soal ya inian media sosial gitu?
Lalu misalnya nanti memang kasusnya lanjut gitu.
Aspek waktu menjadi hal penting untuk menciptakan roti dengan kualitas premium.
Kenapa nggak lu coba aja gitu katanya.
Membeli 3 rangkaian pasti lebih mahal daripada membeli 10 rangkaian.
Nanti tugas saya di tim KPPS Pos ini, kami yang mengirimkan lewat Auspos dan kami juga yang mengambil di Auspos.
Apalagi saat ini Kang Emil belum berada di Indonesia.
Ini mungkin kasih ini dong pesan dan kesan buat Papen sama Hengki. Kan Kak Cio bentar lagi pergi nih dari Satya Wacana.
Baik dari sumber daya alam, baik dari energi hijau, baik dari kemasyarakatan dan yang lain-lain.
Kalau aku kan udah jalanin styling ini seriusnya, benar-benar seriusnya di 8 tahun.
Satu lagi, Mas, jadi di dalam dinding ini kan dindingnya double layer ya, dua lapis. Di tengahnya itu kan masih ada space.
Karena kan saya waktu di CNN itu mulai dari sebelum menikah.
Nah itu dia, penasaran sih.
Jadi tapi untuk pengambilannya, jadi berdasarkan kesepakatan antara tim PPLN, KPPSLN Pos.
Tak lupa, saya juga pastikan bumbu kacang tetap memiliki kekentalan yang tepat.
Gue lebih percaya bocah itu.
Pergi ke pasar beli santan kara.
Nggak ada itu kata hibah, nggak ada itu kata jual beli.
Ya, banyak kegiatan anak-anak difasilitasi hingga menembus prestasi.
Kami sangat apresiasi sehingga kita bisa semakin menciptakan lembaga jasa keuangan yang bersih dan profesional untuk membantu masyarakat kita dan mendukung perekonomian.
Termasuk juga mengatur kapasitas yang bisa berada di lokasi.
Pernah, alasannya bisa kadang terlalu capek.
Kita di atas lari, keliling lari.
Dan dia selama ini pun hidup dari nuklir.
Gerakan tari remo yang cukup sulit, mereka lahap dengan lancar.
Berbeda dengan Presiden Moon Jae-in sebelumnya.
Ikatan Pedagang Pasar Indonesia meminta pemerintah segera menstabilkan harga minyak goreng curah.
Karena di sini makanya itu yang bikin kangen Indonesia.
Menurutnya, pandemi COVID-19 di tanah air sudah terkendali.
itu anak perusahaan yang metanet ada menyelipkan skrip ke dalam orang yang menggunakan customer customer mereka
Jadi memang saya tidak mau, tidak memperhitungkan semuanya.
Maka tingginya harga jual minyak goreng curah di tangan pedagang eceran tak dapat dihindari.
Untuk bisa kumpul-kumpul sama keluarga.
Atau justru dapat memicu tindak kejahatan siber?
Jadi target kita paling lama di dalam penyidikan itu 90 hari sudah harus selesai.
Masing-masing. Jangan terlalu.
Nebeng nama besar satu orang tokoh saja.
Yaitu dua orang dewasa dan juga satu orang anak kecil.
Saya akan mengajak Anda untuk berbincang kembali, Maggie.
Proses hidrasi adonan memastikan tingkat kekenyalan adonan pun tidak boleh terlalu basah ataupun terlalu kering.
Bikin brandingannya mereka sendiri gitu pemain-pemain ini gitu.
Kalau naik gunung cuma itu poinnya tuh. Oh.
Tapi mengingat kondisi saat ini di mana banyak yang kita tahu.
Dia pindah di rumah sakit swasta yang bekerjasama dengan asuransi komersial.
Dan ini sebenarnya sudah terjadi sekian bulan ini.
Kecuali atribut yang melekat di badan.
Di sektor hulu, PT Kilang Pertamina Internasional berencana memproduksi biodiesel naik dua kali lipat.
Eh, itu lu kalau poni Sulut tuh 3x3 nya lolos gak praponnya?
Jadi bukan kandungan yang berbahaya ya.
Mungkin angka 25% ini yang bisa diterima oleh dunia usaha.
Mereka nanti ke profesional. Jadi kan gue kayak.
Yang bepergian kan bukan politisinya, Ibu.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Ausirion Dholu.
Filipina, tapi akhirnya kayaknya ada.
Ya, langsung saja Bang Melki, ini bagaimana Anda melihatnya?
Program untuk peralihan energi bersih dan terjangkau ini
Nah, posisi kita ini Bank Sampah Bersinar ini kan dekat Sungai Citarum ya.
Jadi orang mendendam karena informasinya samar-samar kan.
Asalnya pencoblosannya pada tanggal 10 Februari. 10. Iya.
Ya berhubung Coach Matt udah lama banget nih.
Kalau sekarang nih OJK punya kewenangan baru yang pasti.
Bagaimana sebenarnya mendudukan masalah ini?
Kalau di sini saat bulan Ramadan atau bulan saat Idul Fitri itu.
Iya, sumpah. Sumpah, Bang.
Mungkin Victoria bisa menceritakan monolog Mei 1998 ini bercerita tentang apa sih? Silakan.
Rumah sakit swasta dan pemerintah bisa mengalokasikan.
Waktu itu seleksi PON Jabar udah keluar nama-namanya.
Puji Tuhan. Tapi sebelumnya Kak, selamat Paskah dulu ya.
Begitu keamanan cyber dan juga data.
Iya, jadi dia bilang masuk Semansa aja biar champion bareng gitu.
Menurut Ketua Majelis Kehormatan Perhimpunan Dokter Paru Indonesia Chandra Yoga,
Seperti tumisan sayur buncis, toge, dan berbagai sayur lainnya yang jumlahnya mencapai 27 macam.
Saya bukan jualan potnya, terutama saya berikan ilmunya untuk bikin pot.
Terus kemudian kita sekarang kan kemarin alhamdulillah pileknya cukup bagus penambahan kursinya di beberapa daerah.
Malaysia secara tegas akan menolak passenger tersebut ataupun penumpang tersebut untuk menginjakkan kaki.
Tiga saat ini ditangani kepolisian dan satu oleh OJK.
Kalau di Batam situ, zamannya kakak dulu?
Bagaimana tokoh yang nanti akhirnya kita putuskan itu memang betul betul bisa membawa kemenangan di daerah itu.
Untuk membangun ekonomi Indonesia yang bisa membuka lapangan kerja.
Harga eceran tertinggi minyak goreng curah ditetapkan Rp14.000 per liter.
Jika terlihat terlalu pekat, saya kembali tuangkan air hangat untuk melarutkan.
Menuju pileg selanjutnya ataupun pilpres.
Menurut saya itu sebagai kepala pemerintah gitu.
Terlalu panas bisa membuat ragi mati dan sulit mengembang.
Begitu. Misalnya saja, termasuk soal kesehatan saya kira juga penting begitu ya.
Gua ngap jir, itu bip test tuh emang gila bego.
Dilanjutkan pengadaan dan pendistribusian kepada masyarakat.
Fokus pada pembangunan manusia Indonesia.
Terima kasih Karmel sudah melaporkan langsung dari KPP Jakarta Mampang Prapatan.
Timnas Indonesia menelan kekalahan dalam laga perdananya di Piala Asia Qatar 2023 kala menghadapi Timnas Irak.
Nah, itu yang akhirnya bisa dikatakan suram.
Barunya dia mau bikin ruang untuk berdagang dengan Putin.
Sehingga muncul banyak hoax gitu, polarisasi juga gitu akibatnya.
Kami siapkan juga destinasi.
Harus mainnya harus bagus, harus bagus biar dipotoin lah.
Selain dari bentuknya yang berbeda,
Ya, saya kembali contoh misalnya kepada Bu Atalia ini kan, ini baru menang DPR RI.
Titik-titik yang memungkinkan dilakukan pendampingan psikososial.
Tentu saya berharap kejadian yang di SEA Games itu juga pembelajaran buat kita.
Itu akan sangat menyenangkan bagi mereka mereka yang suka selfie ya, Ibu ya.
Lebih banyak lagi kebermanfaatan kan. Kemarin masih juga saya menyadari bahwa
Kalau obat itu kan sudah melalui apa.
Padahal jejak digital itu jelas bahwa mereka pernah di tahun 2008.
Karena faktor-faktor budidaya yang sering saya sampaikan.
Tidak baru atau KRL bekas yang sifatnya untuk sementara saja secara terbatas.
Karena kami mencari tarian massal yang bisa ditarikan bukan hanya oleh orang Indonesia sendiri.
Sayang sekali di ujung pemerintahan Pak Jokowi ini seharusnya.
Ini proses yang paling sulit sebenarnya. Yang paling.
Saya sudah, karyawan saya juga semuanya. Tapi bukan saya aja.
Satu ke hak pengelolaan data atau sejenisnya, itu malah nanti sibuk berantem sendiri gitu.
Atau biasa disebut sebagai mixed reality ini.
Karena memang terkait dengan hidangan yang disiapkan.
Terus soalnya kan di Bali di waktu itu tuh bakalan nyepi kan.
Dan ada batasan lagi 0,1 sampai 0,3.
YouTube itu Amerika ya, datang masuk di Indonesia.
KPU menyatakan telah mengirim surat terkait aktivasi akun Sipol kepada 75 partai politik.
Dengan anak perusahaan BUMN yang lain seperti PLN Geothermal.
Bisa kita didampingi dengan baik.
Dan pada tanggal 8 Oktobernya baru kita adakan.
Selain itu, saya juga berbincang dengan.
Jadi pada tanggal 6 Oktober hari Jumat, kita akan ada bisnis forum.
Dengan warna alami kuning disertai bintik hitam di seluruh tubuhnya.
Hmm. Tahu gak lu, Chan?
Karena yang kita bangun ini ekosistem pariwisata hijau.
Mau dipilih sesuai keinginan dan bisa dipilih juga lagunya.
Kalau dari sisi saya lebih mendukung Kang Emil untuk maju di Jawa Barat gitu.
Sepak bola. Padahal dalam beberapa kejadian teman-teman supporter sepak bola ini secara
Pas itu pas di SMP gue ada kejuaraan cup-cup.
Ya dan gue ini juga ya Cenekit itu cerita juga katanya waktu itu lu sempet ngedown juga ya di UPH ya Ton ya?
Ya. Chen, ada Chen katanya yang nawar Chen. Juli ini fix pindah Chen katanya.
Artinya adalah bahwa film ini.
Ya, demikianlah tadi special interview bersama dengan Erick Thohir, Ketua Umum PSSI.
Ngobrol-ngobrol singkat gitu, jadi kayak belum jelas.
Tentu saja dokumentasi yang tepat bisa mengabadikan momen spesial ini selamanya.
Bagaimana dengan di Malaysia sendiri dengan adanya lockdown di sana?
Terus selanjutnya saya di sini punya telur.
Nah, kalau pemerintah kan ya namanya mewakili negara kan harus diterima oleh si rumah sakit.
Ya, sudah tertangkap dan sudah kita serahkan ke kejaksaan. Nah,
Karena itu saya juga melapor ke Dewan Pers.
Namun, apakah hanya ini solusi pengelolaan dan pemanfaatan sampah popok sekali pakai?
Nah, tapi ada kontroversi nih, katanya sedotan kertas ini juga ternyata bisa menimbulkan dampak berbahaya bagi kesehatan.
Ya, kita kedatangan salah satu influencer basket nomor satu kayaknya Chen ya di Indonesia sekarang ya.
Selanjutnya nih, udah berlubang seperti ini.
Gue apa namanya, gue nggak mau diberangkatin dari Perbasinya katanya gitu.
Ya, kalau kita runut ya.
Bahkan kalau kita bawa sandwich, dimasukkan ke microwave dulu baru dimakan.
Sebut aja anchor-anchor lawas, ini ada Anissa Pagi yang saat ini bermukim di Kanada.
Dan maka itu yang orang yang berurusan dengan data.
Ya, kita juga banyak kritik dari media gitu.
Memang terkena kejadian ini saya kira.
Tidak lebih dari 60 juta.
Tabloid bola itu tahun 2000 kayaknya.
Itu background yang di belakang lo tuh, Bu, San Francisco.
Desyari Tonang, Maria Oktober, Jakarta.
Bahkan tak hanya satu kali, namanya mencuat dua kali dan disebut oleh Gibran.
Kalau ada korupsi di PSSI nanti ada pasti tindakan hukumnya.
Jadi dia yaudah masuk aja sini gitu.
Beberapa partai yang belum mengaktifkan akun Sipol di antaranya adalah PKB dan PAN.
Di ruas tol Cikampek ini waktunya untuk beristirahat dulu sejenak.
Kemudian kurikulum yang mantap.
Maka nanti DPK akan dialokasikan ke TPS tertentu berdasarkan berapa banyak surat suara yang TPS itu masih ada. Masih ada.
Didukung sama bokap gue, kecuali YouTube ya. YouTube sempat ada gesekan dulu lah sebelum mulai YouTube.
Kelas 1, gue serius.
Kalau dari harga keekonomian dan harga keekonomian produksinya ya.
Kenapa Ganjar Mahfud membuat satu desa, satu faskes, satu nakes?
Karena banyak anak-anak yang suka main basket gitu di sini, cuma karena kurangnya lapangan gitu.
Namun karena berpadu dengan sourdough yang asam gurih,
Mereka kayak nongkrong di kantin, di bagian-bagian tertentu gitu di sekolah.
Gue kan bias dari kecil kan gue sekolahnya swasta kan.
Itu mitigasi dari soal tata kelola.
Ini lembaga survei ya Pak, bukan saya loh Pak.
Disebut leopard gecko karena motif di tubuhnya seperti leopard atau macan tutul.
Di podcast Dapur Katadata, podcast yang mengulik isu yang sedang ramai bersama redaksi Katadata, bersama saya Ardi Rusyadi, dan kami masih akan melanjutkan.
Tapi ada juga ya Pak obrolan soal tahun depan?
Lucu, rasanya juga manis.
Tapi lu di sma juara bareng Santo Yosep juga yang akhirnya boleh dibilang itu jadi batu loncatan lu lah ya.
Jadi nggak masalah sih menurutku, yang penting bisa bayar aja.
Ia tetap menyalahkan perbuatan yang dilakukan Brigadir Yosua terhadap istrinya.
Terjadi kenaikan berapa persen berarti, Ibu?
Maka secepatnya kita menghentikan isolasi mandiri tadi.
Karena kalau sebagai kepala pemerintahan iya, tetapi bisa dipanggil.
Tapi rasanya kepilih dua kali beruntun dari anak dari kampung yang namanya Bitung tuh gimana, Dok?
Mengikuti petunjuk yang tertera dalam surat elektronik yang diterima.
Secara umum memang masyarakat sudah terbiasa dengan berlakunya perintah kawalan pergerakan ini dan mereka tidak terkejut.
Saat ini dari segi penggunaan masih terbatas banget karena aplikasi memang belum banyak.
Bisa lebih efektif dan efisien.
Ya, memang banyak kasus yang kita tangani saat ini.
Sumber daya dokternya juga sudah siap.
Semua lebih tahu, semua jago gitu.
Bagaimana nih, semakin dekat dengan tenggat waktu.
Apakah untuk transportasi darat ataupun udara juga ditutup atau justru masih bisa dibuka untuk warga negara asing lainnya?
Gue juga bingung sih soal-soal.
Dari tadi saya coba untuk ngikutin bikin bros kayak gini.
Dan kemarin ya memang ada diskusi, kebetulan kami mendapat program ya penugasan pemerintah di mana Bapardas.
Dilengkapi kuas benar-benar membuat saya seperti sedang merias wajah.
Kemudian akhirnya berulang pada institusi lain.
Berarti bareng Yesaya juga tuh boy kayaknya ya?
Ini tentu sangat sangat tidak masuk akal.
Mungkin di sekolah gue fasilitasnya mendukung.
Tubuhnya pendek dia, marah-marah terus.
Dan juga menawarkan insentif-insentif.
Jadi emang tergantung. Oh. Nah, biasanya Coach Matt ngeliatnya tuh sesuai dengan kebutuhan tim.
Lebih baik di rumah, di apartemen aja lah.
Oke. Dari Mbak ini Yuli?
Wah, dengar tembakan dekat sama Sudirman ya, dengar.
Hingga 10 malam waktu Indonesia Barat.
Jadi Bu Atalia, kalau Anda mengatakan untuk survei Anda masih tertinggi.
Lewat klub terus masuk, ditawarin terus masuk. Udah daftar semua. Udah.
Nah, setelah itu baru kita masukin telurnya.
Di dalam diri kepala negara dan kepala pemerintahan itu bisa kemudian sebuah pejabat.
Security is a process. Jadi kalau proses itu kita tidak bisa.
Pak Wakil Ketua Umum Pak Zainuddin Amali akan lebih fokus persiapan tim nasionalnya.
Jadi kayak baru pindahan gitu. Jadi.
Yang bertujuan memberikan efek merekah saat pemanggangan. Ya.
Tapi sejam sih main ngobrol sama dia nggak berasa sih.
Apakah semakin banyak wajib pajak
Melalui peraturan perundang-undangan yang ada, misalnya dalam peraturan pemerintah nomor 78 tahun 2021.
Ada yang ngelirik lo.
Saya bekerja dengan profesional.
Karena resiko tinggi penularan corona.
Memanfaatkan semuanya ya kan.
Kalau Anda ingin manis, jangan makan sambal gorengnya, tapi makan gudeg dengan arehnya dulu.
Ada mah ada, cuman nama timnya di tip ya.
Kalau berbicara soal Piala Thomas, pemirsa, yaitu pertandingan bulu tangkis putra yang terbaik di dunia.
Berikutnya, menyusun sesi foto rangkaian momen.
PSSI menargetkan pelatih asal Korea Selatan itu mampu membawa Garuda lolos ke 16 besar Piala Asia 2022.
Itu yang termasuk salah satu alasan kenapa kami minta dari 5 panggung dikurangi menjadi 3.
Tryout di UPH itu tahun berapa kok?
Otaknya tuh harus diulang sebenarnya.
Tapi kakak ini kan yang kakak tuh punya ini ya privat juga ya kalau nggak salah yang buat fundamental itu ya?
Untuk senantiasa melayani dan mengayomi masyarakat.
Kurang oke lah, kurang oke lah ininya.
Nah, dia dari zaman SPH aja udah ada di.
Sehingga warga masyarakat bisa merasakan dampak ekonomi yang membaik.
Apa yang mungkin bisa berdampak kepada Indonesia?
Terima kasih, mungkin Bang Saur ada tambahan.
Obat ini sudah mendapatkan izin penggunaan darurat.
Nampaknya akan lebih bisa memberi.
Mungkin beliaunya juga ingin mempromosikan Samosir, Ibu.
Mas Rehan, aku boleh nanya nggak? Tadi Mas Rehan di dalam ngapain aja sih?
Buat kita teman-teman di foto, ada ruangan baru selain di medianya masing-masing untuk menunjukkan karya-karya kita.
Jadi ini saya kasih arsir di sini.
Juara kan wakil kepala sekolahnya dulu Pak Taher itu kan.
Sejumlah edible flower memiliki manfaat baik karena mengandung antioksidan.
Untuk membiasakan new normal tadi.
Karena memang selama ini rumah sakit sudah menjalankan seperti itu.
Nando, lu ke SMA, lu pindah ke, lu naik SMA itu berarti apa maksudnya nggak ada tawaran dari sekolah Bali yang lain atau gimana tuh? Oh, emang.
Itu Adin itu paling jago seantero Tangerang loh itu.
Udah bakar-bakaran gitu dari atasnya kita lihat dari lantai 2.
Jadi kalau kita lihat misalnya bahwa masyarakat Kalimantan pasti senang ada IKN di situ.
Nah, cuma kan kalau nanti
Di mana kita juga melaksanakan ibadah puasa.
Nah, ini juga kita sudah riset suhunya berapa, berapa lama pemanasannya.
Oh, saya mau bikin khas Jogja.
Jadi bukan hanya di RI aja, tapi di provinsi dan kabupaten kota kita naik rata-rata 30.
Kata-katanya itu hubungan saya dengan Pak Zul itu konteksnya bukan karena hari ini.
Dengan isinya ada surat suara untuk presiden dan DPR, dan ada tata caranya juga dan daftar hadir.
Kadang masih bingung untuk membagi prioritas untuk mengerjakan tugas gitu sih.
Tapi kalau dari Indonesia, apakah regulasinya diperbolehkan, Mas?
Terus kadang-kadang mau minta interview juga nggak enak kan.
Semakin saya melihat situasi di Palestina.
Karirnya Koroki dari main basket.
Setiap keluarga punya impian memiliki buah hati.
Jika dulu limbah kotoran sapi dapat memicu konflik sosial.
Dapatkan lebih banyak lagi cerita bagus di sbs.com.au/Indonesia.
Kebijakan yang diambil juga untuk mendukung.
Dessert unik lain yang bisa dicoba adalah pancake ala Jerman di kawasan Ciumbuleuit, Bandung.
Berarti udah ada Yeriko sama Lutfi ya Chen ya?
Kurang lebih sih kayak memang relate.
Diminta untuk tahap satu melakukan survei.
Masih mengerjakan pekerjaan lain.
Dokter spesialis paru Erlina Burhan menjelaskan,
Tentu nomor satu liganya.
Pangsit merupakan makanan populer khas Tionghoa yang banyak tersebar di Indonesia.
Di Jalan Merdeka Barat, Gambir, Jakarta Pusat, Selasa malam.
Bisa disesuaikan dan kebijakan tersebut diberikan kesempatan kepada pemerintah daerah untuk menetapkan.
Ya, dia udah pindah setahu gue sih.
Nah, pas banget kemarin tuh gue bahas loh soal mobil listrik yang katanya bisa jadi salah satu solusi untuk ngatasin polusi udara.
Yang kedua adalah manajemen atau pemanfaatan big data yang kurang optimal.
Ketika saya menyebutkan barang siapa pun.
Diminta keterangan karena dianggap tahu terkait dengan persoalan bansos.
Jadi TPS bakal dibuka dari jam 9 pagi sampai 7 malam.
Working group yang membahas isu tersebut ya.
Oke, jadi memang Korea Selatan dan Korea Utara ini selalu dinamikanya itu tidak bagus.
Yang bagusnya adalah ya mesti.
Lalu bagaimana nih Anda menyikapi hal ini, Bu?
Dari kilang Cilacap menjadi 6.000 barrel per hari di tahun 2020.
Rumah sakit swasta bisa menyediakan QRIS itu.
Oke, Kang Ujang, mungkin singkat saja.
Dan dengan demikian menghambat atau mengurangi replikasi virus COVID.
Kita juga akan bangun.
Ketua Rumpun Kuratif Satgas Penanganan COVID-19 Jawa Timur, Joni Wahyu Hadi mengatakan.
Ini kami belum mendapatkan informasi khusus.
Malah menjadi stres karena menunda pekerjaan.
Dan kulit pangsit yang digoreng ini jadi bikin renyah juga.
Dan saya akan lemparkan lagi ke Bang Doli Kurnia.
Udah cukup, cukup. Kamu udah 3 gelas ya.
G20 akan mulai berlangsung besok.
Mereka ya malesnya bilang ya itu banyaknya anak Jakarta lah.
Namun Indonesia memiliki modal untuk meminimalisir risiko tersebut.
Tidak semuanya sempurna. Masih ada juga yang belum berhasil dan lain sebagainya.
Kami sangat antusias tentunya, kami akan datang.
Atau mungkin karena pekerjaan yang dilakukan dianggap terlalu mudah.
Jadi itu akan cukup mempengaruhi langkah Anda ke depan begitu ya, Bu Atalia?
Selamat malam, salam sejahtera untuk kita semua.
Karena tadinya beliau sendiri yang ingin hadir dan menyampaikan sepatah dua patah katanya akan investasi kepariwisataan di Indonesia.
Untuk anggota tidak bersentuhan langsung terhadap masyarakat atau pelanggar.
Juga dan kementerian lembaga dan pihak-pihak yang punya tugas untuk melakukan upaya di tahap awal.
Tetapi pembatasan-pembatasan itu jangan sampai kemudian mengakibatkan bahwa keadilan itu menjadi tidak terpenuhi.
Pemain bola Pardede Tex tuh di Medan.
Tadi gimana, Dok? Belum beres lu ngomong respon keluarga gimana? Oh, kalau.
Jadi ada semacam window opportunity ya dalam beberapa tahun ke depan ini.
Kami juga pengen ada di saat mereka berjuang demi lambang yang ada di dada mereka.
Waktu itu pernah masak-masak yang benar-benar harus one minute tips.
Saya ulangi, bahwa putusan daripada pengadilan.
Kalau kita lihat juga misalkan Bu Sri Mulyani bagian daripada katakanlah orangnya Pak Jokowi.
Mau main basket. Gue cuma otak gue.
Khususnya lagu Dayak dari Dayak asli.
Gita Miningrum, Nugra Endrianto, Jakarta.
Mereka tidak sanggup untuk menyalurkan nanti hasilnya berasnya sesuai dengan HET.
Di 100. Nah, totalnya 175 nih.
Dan selain bisa bersilaturahmi dengan Presiden Jokowi dan juga Ibu Negara Iriana Jokowi,
Kalau pernah tahu, heeh. Tapi udah nggak basket.
Arsitektur baik di health, digital economy maupun katakanlah di transisi energi.
Usaha sapi perah cukup menjanjikan di sini dengan pasar yang luas dan harga yang menguntungkan.
Enggak, karena pandemi ini aja sebenarnya. Jadi kelasnya, jadi satu tim biasanya kan cuma satu tim kan 12 pemain.
Mereka itu kadang-kadang hanya cuma.
Sedang ada di Bandung dan ingin memanjakan lidah serta perut Anda?
Punya badan sih hajar aja ton.
Karena kalau kita lihat juga untuk pemain legendaris Uber.
Yang itu artinya PR bagi pemerintah dan juga kesehatan agar itu menjadi 100.
Gak keluar lagi kayak waktu lu di Semansa itu?
Itu penyidik OJK itu ada tiga jenis.
Oleh karena itu maka juga Kementerian Pendidikan dan para aktivis pendamping ini.
Pak Sandi, singkat saja mungkin terakhir.
Oleh karena itu stressing kita bukan hanya pada hukumnya, tetapi juga pada keadilannya.
Dan sekitar 5-10% untuk ayam kampung.
Pemainnya tuh masih kayak agak-agak bingung apa yang mau dibangun sama Coach Rajko.
Penasaran juga sih kayak bedanya apa sih?
Dan gue mulai deket kan sama tim basketnya.
Kalau pembeli ya standar lah.
Tentu sudah diberikan surat.
Ya, konsep half open box atau kotak terbelah yang diciptakan Emilia.
Oke, Mas Rajiv, ini kan sudah diberlakukan penguncian wilayah ataupun lockdown begitu di Kuala Lumpur.
Kan itu. Karena itu saya lagi kampanye bahwa calon presiden itu.
Ya, kontrak sementara ini hanya beberapa bulan dulu.
Saya bilang itu bagian proses pembelajaran juga sih.
Termasuk juga untuk menyusun kebijakan antariksa nasional.
Kalau menurut aku selagi itu resmi dan terdaftar di OJK sih aman-aman aja sih.
Dan kini silakan kita berikan tepuk tangan dan apresiasi untuk ketiga calon presiden yang sudah menyampaikan visi misi dan program kerja mereka.
Yang kedua adalah tipologi supporter yang berkembang by struktural.
Khusus untuk KPP Jakarta Mampang Prapatan.
Jangan seperti itu, harus diperiksa dulu ke petugas kesehatan, baru nanti kita lihat apakah ini ke arah bakteri atau bukan.
Oleh KPU bersama dengan Media Televisi Nasional.
Kami ingin pastikan sepenuhnya bahwa kami berpihak kepada ekonomi rakyat.
Kepulan asap sudah mulai muncul, api sudah membesar.
Bagaimana kemudian ketika ini nanti akhirnya merembet ke soal rahasia negara, soal keamanan.
Nah, kalau Anda melihat sebenarnya berapa sih harga kereta saat ini yang ideal?
Aku suka banget hakau.
Ya, Mas Aditya, kalau di awal tahun 2023 aja PT KCI mengatakan ada 11 juta penumpang yang menggunakan KRL dan bisa dipastikan ketika ada retrogate, kemudian kebutuhan regenerasi, sembari menunggu hampir 2 tahun, itu pasti banyak yang terlantar.
Kalau boleh tahu bahas apa tuh, Pak?
Apakah ketika hanya hakim yang bisa mengajukan pertanyaan?
Kami masih mengagendakan melakukan pemeriksaan ke beberapa saksi lagi.
Jelas gitu. Jadi dibales.
Iya. Yang pasti aja.
Kalau udah respect the game, bisa ambil full court.
Jadi kayak ada beberapa yang tertunda.
Ya istilahnya karir lu untuk ke depannya udah dijamin lah ya kalau misalkan lu udah terikat kayak gitu kan jadi.
Yang akan beroperasi di setiap kabupaten kota di Jawa Timur.
Dan rongsokan lain dapat dijual ke pengepul.
Tidak dipadatkan, beri sisa untuk setiap sisinya agar memudahkan untuk cropping, penambahan frame, grafis, atau kata-kata dan ucapan.
Ditemukan positif COVID-19.
Beliau itu mengurangi volume sampah.
Chef, katanya nih seninya tuh justru di sini.
Kadang-kadang di kelas 3 itu tempat tidurnya masih dari kayu ya Mbak.
Sate jadi ini gimana? Dulunya digendong teh, keliling. Ayam full, yang satu sapi full. Terus Ayam full satu lontongnya diteng-teng sama bakarannya.
Kuda yang disebut juga dengan turangga ini memiliki fungsi untuk patroli.
Lakukan secara digital, berikan ada username atau password atau kaitkan dengan nomor telepon atau dengan alamat email gitu.
Jadi tidak terlalu putih seperti tadi sebelum dibakar.
Lantaran tenggat waktu yang diberikan kepada PT Indobuildco.
Perusahaan BUMN ini dekat dengan pelayanan publik.
Nah, kalau KRL tersebut kemudian dipensiunkan, masih menunggu KRL baru yang datangnya baru setahun atau 2 tahun lagi.
Kita dengan Malaysia atau negara, maaf bukan Malaysia.
Sementara karya fotografer cnnindonesia.com, Adi Wicaksono mendapatkan juara satu kategori foto jurnalistik.
Namun tentu yang terakhir ini masih belum dilakukan.
Tapi perlu pemain-pemain lain tuh juga kayak menerima apa yang dimauin sama Coach Rajko.
Ya, yang pasti pernah memegang tim usia muda Jerman.
Jadi nggak bisa main.
Mulai dari warga pejabat, warga biasa.
Padahal saya lihat bahwa Malaysia cukup berhasil begitu untuk menangani COVID-19.
Seolah-olah seperti saya tidak menggunakan gadget.
Tren review saldo sebaiknya tidak perlu diikuti.
Kan itu saya pernah dituduh itu menghina.
Udah gue manggil lu Batam aja deh, gampang kayaknya gitu.
Karena saya punya penyakit gula.
Karena Anda bayangkan misalnya koruptor dapat remisi itu.
Hal itu bisa terjadi karena adanya ketidakmampuan dalam melakukan regulasi diri.
Efektif dari produktivitas dalam negeri kita sendiri.
Begitu pada kemudian sektor swasta yang menggunakan sistem sama?
Karena popok itu salah satu masalah yang paling banyak di sungai.
Satu, memang mungkin bisa jadi ini pandangan Partai Golkar.
Dari apa yang kami lakukan, ya ini adalah sebuah upaya preventif pencegahan terhadap terjadinya musibah keselamatan masyarakat ya.
Selatan, maaf, Amerika Serikat.
Dan dilarang mengaktifkan flashlight.
Artinya kan ada sekitar 2 atau 3 bulan sekat.
Soal beda tahap, beda rasa juga.
Bisa mengobati luka kita saat Piala Dunia U20.
Karena memang sesuai jadwal ini baru dibuka pada pukul 9 pagi waktu Indonesia Barat.
Artinya adalah tadi DPK itu kan yang tidak terdaftar di mana-mana.
Untuk Palestina dan Gaza itu.
BPJS Ketenagakerjaan dan BPJS Kesehatan.
Dan tentunya kalau kita lihat bahwa PP 47 tahun 2020.
Semua jenis sampah diolah di sini dan beres juga di sini.
Dan lebih memilih melakukan sesuatu yang lebih menyenangkan.
Oleh D1 dan oleh D2-nya.
Jadi kalau dua itu isu itu diajukan, ya pasti Ganjar jadi buta huruf kan.
Sudah menjadi kebijakan pemerintah Tangerang.
Masyarakat bisa melakukan pemilahan sebelum masuk ke TPS ini.
Menu di warung yang berdiri sejak 2011 ini dibanderol mulai dari 55 hingga 215 ribu rupiah per kilogram.
Yang paling mahal kalau saya tidak salah itu 150 ya Mas ya. Ya.
PK pertama yaitu tahun 2011.
Kondisi ini, kebocoran yang terus-menerus terjadi.
Dan yang lain adalah keprihatinan terhadap isu kemanusiaan di Palestina.
Lu berarti kemarin selama pandemi di Bitung tuh, di kampung?
Namun ternyata tidak semua pengguna sedotan kertas tahu loh tentang resiko dari penggunaan sedotan kertas ini.
Kebetulan komplek saya kan kompleknya itu kan modelnya kayak apa ya, otorita itu.
Untuk memenuhi undangan dari presiden ini.
Bener banget. Kita juga ikut senang, Bo ya, dengan pengumuman itulah ya.
Di Sulut orang-orangnya tuh keras.
Jadi kami sangat mempertimbangkan masukan dari seluruh pihak.
Betul, karena dia clutch banget.
Kemudian malamnya ada Indonesian Night.
Namun umumnya motif batik berakar dari motif batik yang hanya boleh dipakai kalangan keraton Jawa.
Mencerdaskan dan memperkaya fakir miskin.
Bisa dihitung kami berapa kali ketemu sama teman.
Tata tertib saat debat berlangsung.
Gua no comment lah ya. Nanti
Peraturan nomor 115 garis miring PMK titik.
Kemampuan berpikir generasi yang lahir hari-hari ini nih.
Oh, berarti yang 55 nih sekarang nih?
Bahwa HGB Anda sudah berakhir dan kita punya rencana induk.
Kalau ini ketan hitam sama ice vanilla baru kan. Biasanya ketan hitam sama santan kalau di rumah.
Gue satu tim Banten gue sama si.
Kemungkinan masyarakat kita belum banyak mengetahui bahwa.
Itu ngajarin dan yang ngebentuk bikin kompak itu nggak gampang sebenarnya. Serius itu nggak gampang prosesnya dengan satu latar belakang sendiri, gue yang latar belakang UPH, beberapa latar belakang ITHB, ada Indra sama Lutfi dengan latar belakang IBL-nya. Benar, benar, benar. Iya.
Di bawah Kementerian Seknek atau CQ daripada PLHGBK.
Nih, kembali saya bakar-bakar satenya.

Anda bagus juga ya nyerempet nyerempet ya, Bu.
Soal itu bukan email atau apa, itu kan masalah internal dari data.
Tapi salah satu minusnya menurut saya adalah karena mata saya juga minus.
Baik, intinya produksi dalam negeri ini harus ditingkatkan.
Karena itu mungkin itu yang membuat gudeg Mbak Pirang ini disukai oleh warga Yogyakarta.
Kan itu pembohongan publik gitu loh.
Emang pengen ditarik sama Coach Matt, nah biasanya tuh dapetnya 25, 50.
Kalau si Armando mah baru tahun kedua ya?
Patah tusukannya, dagingnya malah nggak masuk, Pak.
Nggak ada hitam putihnya gitu loh. Jadi kayak
Jadi istilah cawe-cawe itu akan dianggap sebagai.
Hasil pengolahan sampah organik ini pun terintegrasi dengan Buruan Sae, program pemerintah Kota Bandung. Ini sampah basah, ini baru panen.
Olahraga basket itu kan makin berkembang. Jadi mungkin.
Iya, bareng sampah lain, sampah organik, sampah anorganik.
Untuk mengamankan proses pengosongan lahan Hotel Sultan.
Nggak bisa ditransfer. Sehingga gue harus.
Bukan, Diatmika itu kan internasional.
Bangsa Indonesia. Hadirin sekalian, baik, kita akan langsung memulai debat sesi pertama dengan
Salah satu warga, Amiruddin, mengaku menjadi saksi pembangunan Ancol selama 55 tahun.
kofifah sendiri pernah menjadi politisi partai kebangkitan bangsa
Yang juga memiliki semangat serupa.
Tidak ada peningkatan permintaan pinjaman online yang signifikan sejak awal bulan Mei hingga kini.
Dusta siapa? Kata lu tadi asis pelatihnya?
Yang targetkan kepada kami.
Tapi kalau sebagai pemilih aku udah.
Hal-hal seperti apa, Bang, dia terpaksa untuk melakukan tindak pelumpuhan tersebut, Bang, misalnya?
Makanya nanti pas real hari hanya itu kami harus benar-benar mengatur waktu dengan sangat baik sih supaya bisa mempercepat proses pemungutan suaranya dan juga bisa mengcover semua pemilih itu untuk bisa menyalurkan aspirasi.
Pelanggan Kopi Biskota datang dari beragam kalangan.
Merupakan konsumen lebih dari 20 miliar popok sekali pakai dalam setahun.
Gitu. Kalau itu COVID kan kita nggak bisa batalkan.
2006 atau 2008, 2007 mungkin, 2007 atau 2005 gitu tuh dia benar-benar lawan Iran pun. 2006. Hmm.
Oh iya, kena dikit doang sih.
Bisa mengikuti kegiatan.
Mas Tulus kayaknya mengunderline betul ya.
Karena tiap hari latihan kayaknya tuh.

Menurut saya sih tepat juga kalau pemerintah itu membantu dalam bentuk penyertaan modal negara atau PMN sebesar 3 triliun itu ya.
Gambaran gitu ya, contoh kasus terkini gitu ya.
Harganya sendiri Pak, ini menyesuaikan dengan apa nih Pak?
Mohon maaf kalau misalkan kami atau saya ada salah dalam menyampaikan informasi.
Kalau tidak salah itu habis konser dangdut ya.
Sampah organik bisa dijadikan pupuk kompos organik.
Hingga produk baterai kendaraan listrik.
Baik, berkaca dari hal ini, dari tragedi Kanjuruhan yang menelan ratusan korban jiwa,
Sekali lagi, kebocoran data publik kembali terjadi pada pangkalan data sejumlah badan usaha negara.
Aduh, gimana ya, kita kayaknya nggak sebeban itu sih sebenarnya. Oh.
Jangan lupa sekalian di like, comment, dan subscribe.
Nah, kertas recycle ini kita kan tidak tahu sebelumnya digunakan untuk bahan apa.
Tata tertib sebelum debat.
Nah, salah satu acaranya itu ada flash mob juga kan Ibu itu?
Dan calon wakil presiden pemilu tahun 2024.
Artinya seharusnya berkurang dari jumlah 8.000.
Kemudian dituang di atas sourdough yang sudah dipotong seperti membuka batok kelapa. Jadi semuanya rata.
Sama pemain-pemain muda juga nantinya.
Jadi kemarin kita juga pas BIMTEK itu dikasih ini juga.
Termasuk membuka akses, mengurangi proteksionisme, termasuk skema pendataan.
Namun mereka ini berkembang selain sebagai choir, mereka juga menari dan menyanyikan lagu-lagu Nusantara.
96 saya udah mulai basket, 96.
Sebenarnya kan namanya gudeg Mbak Pirang.
Menurut Abang, dari tiga ini siapa yang punya rekam jejak bagus?
Dan setelah kita riset lagi, ternyata kan angka pertumbuhan penduduk di Indonesia, angka kelahirannya ini tinggi sekali ya.
Kali ini kita tampil dengan suasana baru.
Dia punya konstitusi bahwa dia adalah negara nuklir.
Macam-macam sih, ada yang jauh-jauh, ada yang dekat juga.
Dengan tepat waktu berkas-berkas perkara ini.
Pada surat kami yang terakhir, yaitu tanggal 29.
Oke, mungkin itu saja yang
Kita tidak terus apa istilahnya protes.
Nah, 60 sudah penuh.
ini digelar pada tahun seribu sembilan ratus empat puluh delapan seribu sembilan ratus empat puluh sembilan
Tapi kebanyakan perbankan yang kita lakukan penyidikan.
Saya harus membersihkan bagian kuku kuda sebelum digunakan untuk berlatih.
Nah, sebelum kita membahas terkait dengan hal tersebut, perlu saya sampaikan kepada Anda.
Dan dalam hal ini kerajaan juga didukung oleh fatwa, oleh mufti wilayah seperti mufti wilayah Selangor.
Jadi papa saya dulu belajar soal ahli bintang gitu deh, astrologi ya, kalau nggak salah namanya, nggak lupa juga namanya.
Nah, ini kan sudah.
Waktu itu yang dapat beasiswa sebenarnya saya dapat dari Trisakti sebenarnya.
Tapi dari pihak GBK justru mengatakan 15.000.
Tanggal pemilihan itu tanggal 10 karena hari itu hari Sabtu, jadi biar lebih banyak orang bisa datang. Datang.
Nah, dari pemeriksaan khusus ini mereka apabila menemukan ada dugaan tindak pidana.
Yang jelas bukan Prawira Bandung nih bu berarti.
Supaya ada harapan bahwa di luar sistem elektoral.
Cuma maksudnya cuma tempatnya tuh kayak.
Tapi selain kasus bajingan itu bang.
Itu yang bikin kita tuh udah, oh oke gitu.
Dan memang hal seperti inilah yang harusnya dilakukan oleh sebuah partai.
Rahasia dari bisnis kuliner termasuk kopi bukan terletak pada mengikuti tren semata.
Untuk seluruh rakyat Indonesia di mana pun berada.
Retrofit ini tentu saja baik, karena satu, kita tidak perlu lagi mendatangkan KRL bekas, tapi KRL yang ada bisa dipanjangkan umurnya sampai dengan katakanlah 5 sampai 10 tahun ke depan.
Apakah itu kekuatan tambahan elektoral?
Yosua pecah di ruang sidang mengingat nyawa anaknya direnggut tangan atasannya sendiri.
Platform streaming video yang dinamakan Cupmu ini merupakan produk terbaru dari Transvision.
Persaingan super ketat itu nggak ada istilah kita buat dapetin slot junior bisa masuk di tim senior tuh latihannya benar-benar ya kayak real.
Penduduk Korea Utara itu ditakutkan oleh Korea Selatan.
Yang menggabungkan antara mapping beneran dengan nanya mahasiswa ke siswanya gitu.
Dan vaksinasi sudah berjalan terus ya, bahkan sudah ada booster.
Pada masing-masing kursi penumpang, selain ada stop kontak di dinding kereta api.
Mereka cukup duduk, nikmati minuman, makan, sambil menikmati experience horor gitu.
Yang ada di depan Istana Negara Jakarta Pusat.
Profesional, gue dapet kerjaan.
Yaitu Indobuildco Saudara Poncok.
Daripada nunggu lagi, udah masuk SMA 3 aja nanti.
Ya berarti itu kita hitungannya nggak sah.
Antara supporter satu klub.
Kenapa dia meletek-meletek, ah?
Kalau kita puasa 29 atau 30 hari.
Satu produk atau satu.
Berikut laporan dari rekan kami, Dea Kartika.
Ketika peristiwa Kanjuruhan terjadi.
Telah melakukan riset panjang terhadap materi ini.
Tapi memang ke semua anchor ya.
Atau kalau misalnya kita konversikan ke rupiah, ini sebesar 61,7 triliun rupiah.
Karena kita di sini ada visa pelajar, visa mahasiswa, maka ketika kita sign in dengan aplikasi yang mereka sebut dengan MySejahtera, kita bisa sekaligus waktu itu mendaftarkan diri.
Jadi malas, jadi lebih enak ya di Jakarta lah. Iya.
Kondisi jalan raya dengan lalu lalang truk besar juga menjadi kendala bagi warga sekitar.
Cenderung bahwa kami harus banyak ngobrol juga dengan Bang Doli dan lain sebagainya gitu ya.
Saya sama Mario keluar bareng, kita nggak perpanjang.
Dan ini adalah upaya pengembangan yang bisa mempercepat.
Yang pertama di tahun 2019, di tahun 2019 ini sebanyak 115,35 triliun.
Dari empat anak Indonesia yang lahir hari ini.
Menurut saya itu wajar saja karena memang sangat dekat kemarin.
Pikir memang ya tadi masalah denial itu gitu loh. Jujur saja dulu kepada diri sendiri, kalau memang ada kesalahan perbaiki. Kita nggak mau kok mencari kesalahan, menghukum nggak penting.
Karena dari pernyataan para menteri ini, apakah ada kemungkinan MK untuk mengabulkan petitum dari para penggugat?
Sangat valid juga, sehingga kita bisa perkirakan bahwa hasil pengawasan dan pemeriksaan ini.
Masih Instagram dipotong, kirain Satya Wacana juga, ternyata enggak. Aduh, amin.
Yang akan menggunakan hak suaranya pada tanggal 10 Februari ya.
Baik Rio, tadi Anda sempat menyebut sudah sempat masuk ke dalam.
Ini dia ikan kerapu yang tadi saya pilih, pakai bumbu rica-rica namanya. Kita coba ya.
Kucing mengeong atau burung berkicau.
Mulai dari kulit pangsitnya ya.
Kan itu janji yang utopis sebetulnya.
Apalagi pasti banyak yang nggak suka.
Tentang penyelenggaraan bidang rumah sakit.
Dan maka itu saya sempat memadukan semua pengalaman orang-orang ini.
Pon lu seleksinya baru mulai apa gimana sih?
Karena kita juga mau kejar serat yang ada di dalam popok bayi.
Dan mengatakan bahwa banyak hal yang belum saya ucapkan.
Proses fermentasi itu kan kita menghidupkan dia lagi sebenarnya.
Juga menyiapkan beberapa solusi, misalnya membuat tenda-tenda khusus.
Ada baiknya kita menyimak kembali tata tertib debat yang harus ditaati.
Setiap tamu undangan harus menjaga ketertiban.
Jadi orang-orang bisa foto bersama. Iya. Iya.
Antrian panjang juga membuat saya sulit menemukan tempat duduk untuk makan.
Jadi kami memasang spanduk, kemudian plang pengumuman bahwa lahan di Blok 15 ini.
Jadi yang buang sampah sembarangan itu lebih seram daripada hantu.
Di rumah itu biasa lah ya, standar main game, tidur, makan itu udah pasti.
Saya jadi penasaran, kira-kira seperti apa ya proses pengolahan dari sate jando ini.
Kemudian di negara tetangganya Botswana dengan 19 kasus, lalu menjalar ke Eropa, Belanda dan Portugal yang masing-masing memiliki 13 kasus varian Omikron.
Nah, Ibu, jadi ini untuk ibu-ibu sendiri.
Dan Bapak Dr. Honoris Causa Haji Abdul Muhaimin Iskandar.
Jadi kita di penyidik OJK itu ada 11 anggota Polri di sini.
Dan Indonesia sendiri ini secara tegas tidak akan pernah mengakui 9 garis putus-putus.
Nah, kemudian bisa juga PSO-nya seperti apa, Mas Yuda?
Mungkin justru pada merayakan kan Ibu daerah masing-masing?
Apa ya? Saya nggak mau biar ini tugasnya pelatih.
Salah satunya RW 03 Kelurahan Sarijadi, Kecamatan Sukasari, Kota Bandung.
Terus karena ini buatan Meta, ini bisa langsung connect ke akun Instagram dan juga Facebook Anda.
Kalaupun kita telepon, ya bisa ada yang nyambung, ada yang tidak.
Gagasan inovasi untuk sampah popok yang mulai dirintis dalam skala kecil ini menunjukkan bahwa masih ada harapan untuk mengelola sampah popok sekali pakai.
Ya, berarti lu gak ada yang target muluk-muluk lah ya, di luar ya di dalam dulu aja gitu ya, Dok.
Nah, hal-hal ini yang memang harus benar-benar kita hitung dengan baik.
Kemauannya untuk terus bersosialisasi dan belajar terfasilitasi dengan adanya Sekolah Lansia Fatmawati di Pondok Labu, Jakarta Selatan.
Ikut, ikut klub. Umur 14 tahun tuh saya kayak anak bawang kali ya.
Yang pertama, ini adalah jalur perdagangan yang luar biasa.
Maksudnya ya kita nggak ada yang tahu lah ya.
Ya, itu challenge yang ya kita coba buat yang terbaik lah.
Korea Selatan dengan ekonomi yang sebegitu maju.
Atau satu-satu biasanya justru. Untuk kumpul semuanya enggak. Saya masih belum berani.
Rapat setelah pembukaan sidang itu awal November.
Kemudian diperpanjang lagi 20 tahun.
Yang paling ber berapa sih, Mas? Yang paling ber.
Di pasal 49 ayat 5 di sana memang diatur bahwa
Alhasil nilainya turun drastis.
Gue lihat sekarang udah ada kemauan ke Brandon Jawato.
Nah, dan persiapan pilkada ini juga kami menjadi bagian yang tidak terpisahkan dari tiga proses pemilu atau pilkada sebelumnya.
Nah, bagaimana kemudian program-program ini bisa menjawab sebetulnya kebutuhan pelaku ekonomi saat ini?
Nah, kalau peserta itu harus bilang, pemerintah, BPJS Kesehatan, tolong cariin saya dong.
Perharinya, kawasan ini bisa menghasilkan 30 kg sampah organik dari 50 rumah.
Hari libur, maka PSO kereta api itu tidak disubsidi.
Dari seluruh biaya operasional.
Dan ini akan menciptakan suatu kondisi di mana kita bisa lebih cepat melakukan penanganan perkara.
Banten tuh ada Adi, Bo, ada Adi Surya.
Akhirnya memang kita tidak pernah bisa menyelesaikan soal masalah kebocoran data ini.
Juga banyak dari anak-anak.
Jadi kami tidak bisa berbuat apa-apa, Bu.
Apa bedanya kalau pemain yang tim paling bawah nggak bisa pilih pemain yang paling bagus?
Tapi kalau podcast enaknya sih lu ngomong lebih bebas sih.
Semua di arah domestikasi yang secara genetis dan fenetiknya sudah berubah dari aslinya.
Liga kita mau jadi nomor satu di Asia Tenggara.
Dan ngejreng sekali begitu loh, Bu.
Sehingga memang saya bisa melihat dengan jelas apa yang ada di sekeliling saya.
Tapi karena penghitungannya kita harus samakan dengan yang di Jakarta.
Oleh Pusat Pengelolaan Komplek Gelora Bung Karno atau PPKGBK.
Momen-momen yang seharusnya aku nggak suka.
Kemudian nanti dalam aturan kita yang baru itu.
Oke, baik. Kalau begitu saya konfirmasi ke Bu Atalia.
Nah, cuman masalahnya adalah satu.
Jadi di situ lukisannya menggambarkan keindahan, keindahan alam.
Ya orang bisa deteksi ini hoax ya diamin aja kan.
Kalau Armando segala ya masih kalah lah sama Fernando katanya.
Nah, khusus untuk Ibu Atalia.
Benar, kita kayak biasa lah Boy, flashback flashback sedikit lah ya. Yoi. Seperti.
Si rumah sakit ini ngebuat yang lebih banyak.
Mungkin cuma 15 tahun, 20 tahun sekali.
Baby on baby drop, man. Ever since baby on baby drop, ain't nobody drop shit. Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam teman-teman Abbas Talk.
Dia secara empirik nanti kan turun menjadi kelas 2.
Misalnya menggunakan suasana rumah keluarga besar.
Kecil tuh di mana sih kok sebenarnya awalnya?
Semua noda-noda dapur ibu-ibu.
Karena kan kayaknya kalau melihat perkembangan teknologi sekarang.
Di sini kita bebas memilih sendiri seafood mana yang akan dimasak.
Anda menyebut tadi ada Filipina kalau tidak salah, ada Cina kemudian.
Tidak akan mematikan industri pariwisata dan ekonomi kreatif dan pengelola jasa hiburan.
Iya, pas gua DBL tuh 2015 ya berarti.
Karena nanti di awal, di pertengahan bulan ini.
Nah, sehingga apa yang diarahkan Bapak Presiden tadi.
Akibatnya salah satunya kebocoran data.
Tapi di situ posisinya mama lu udah tahu parkir 20.000.
Total ada 20 kamar tipe berpendingin udara di hotel ini.
Semua sampah dari mulai aluminium foil, minyak jelantah, plastik, hingga sampah sisa dapur.
Yang pertama adalah mulai mengeluarkan minyak-minyak ya, benar ya.
Piala Dunia U17 dengan segala dinamika yang terjadi, termasuk di antaranya ini polemik-polemik lokasi.
Kemudian setelah kita cek di perizinan ternyata itu tidak ada izin.
Nah, yang ketiga adalah DPK atau daftar pemilih khusus.
Tetapi bagi publik ya kita nggak lihat.
Yang maksimal tempat tidurnya 4.
Dibersihin, sekaligus ada potong rambut.
Yang ada di top of mind masyarakat.
Atas apa yang telah terjadi. Saya sangat menyesal saat itu saya tidak mampu mengontrol emosi dan
Apakah ini hanya terjadi pada institusi negara?
Di Demak, Jawa Tengah ada bakso ukuran super jumbo.
Menurut Koko itu untuk seorang rookie gimana kok?
Nih ketemu Mas Dery kayaknya boleh gitu.
Ada empat perkara ya.
Iya, iya. Prosedur awalnya sih memang harus sesuai dengan pendidikan. Jadi asumsi kalau lulus 4 tahun kan, jadi emang kontraknya jadi 4 tahun dikasih sampai dari awal sampai habis.
Produksi 2023-2024 yang bisa dimulai sekitar bulan November.
Dan angkutan udara nasional dan asing.
Terkait dengan tokoh yang memang tadi Anda tanyakan.
Itu memang perasaan saya sendiri karena.
Atau setara 9,7 juta.
Ya, karena saat ini Ibu tahu sendiri mungkin saat ini adalah tahun politik ya.
Baik di dalam negeri maupun harga di luar negeri.
Sudah ada salah satu WNI sekaligus Ketua Dewan Penasehat PPI Muhammad Rajif Syarif.
Masih ada partai yang menggugat pilpres misalnya.
Dan di daerah pasti pengen main di timnas.
Untuk annual itu memang masih sulit ya. Jadi.
Aturan terkait pemanfaatan barang milik negara.
Dengan begitu, pengguna bisa berpindah moda transportasi dengan mudah.
Hasil pengawasan dan pemeriksaan itu yang masuk ke penyidikan OJK.
Banyak pengamat atau banyak netizen yang mengatakan bahwa kayaknya ini cuma pertunjukan aja deh.
Atau sejenisnya, mungkin ada apartemen.
Tapi api yang membakar ujung tusuk sate juga harus diperhatikan.
Lo ada sambutan-sambutan seperti biasanya?
Lalu mereka bisa menjadi satu dirijen yang baik untuk instansi-instansi pemerintah yang melakukan pengelolaan data.
Ya mohon maaf kalau misalkan ada kotoran ya di sana gitu kotoran.
Kemenkes RI, Badan POM RI.
Semua bisa dilakukan di Pusat Kebudayaan Korea Selatan yang dilengkapi extended reality atau realitas terkembang berteknologi tinggi milik Korea Tourism Organization yang satu ini.
Yang ketiga yang perlu kita menjadikan evaluasi bersama adalah.
Pelayanan yang cukup membaik secara signifikan.
Penyebab lainnya adalah kemampuan meregulasi emosi.
Yang kita sampaikan kepada pihak Indobuildco adalah.
Ya, dalam rangkaian KTT G20, Forum B20 berlangsung hingga hari ini.
Mereka hanyalah bisa bergantung pada Tuhan.
Karena ini yang perlu mendapatkan keseimbangan dengan nasib kami.
Mereka menjalin perdamaian dan itu dilakukan oleh supporter, bukan dilakukan dengan pendekatan top down.
Tapi kita tetap koordinasi dengan kepolisian.
Dan kita tahu bahwa literasi masyarakat terhadap asuransi itu memang masih
Ya Mas Yuda, sebetulnya seperti pernah saya sampaikan di kesempatan sebelumnya, sebetulnya solusi yang paling logis ya adalah mendatangkan impor KRL impor yang
Antisipasinya jadi gimana itu? Itu tadi yang Abang bilang soal.
Berapa iuran yang tentunya lebih pas dengan kondisi penerapan daripada Perpres 59 tahun 2024 ini.
Namun lebih dari 50 kepala keluarga di wilayah Bratang Gede 1 Surabaya ini berprofesi sebagai penyedia jasa reparasi dan perakitan dinamo.
Jadi untuk tanggal 8-nya itu yang di luar.
Karena afiliasi macam-macam lah.
Saya sudah melihat bahwa pendulum politik juga akan dimulai ketika MK memutuskan perkaranya nanti, begitu.
Jamaah Indonesia dan non-Indonesia bisa datang.
Sekarang mereka itu masih dalam kondisi perang.
Yang di langsung ke TPS ini tempat.
Padahal DKI Jakarta sudah memiliki peraturan gubernur nomor 1 tahun 2015.
Tapi di satu sisi yang menjadi pertanyaan saya adalah ini kebutuhannya mendesak.
Udah ada sempet sempet ngobrol ngobrol juga.
Ke depan dari hasil putusan Mahkamah Konstitusi nanti.
Sebuah platform streaming video premium asli besutan anak negeri.
Tapi kalau dibuka wacana argumentasi.
Gue udah pernah interview bintang-bintang juga.
Karena kayaknya ini saya agak skeptis karena kalau orang Indonesia kan kebanyakan sukanya makanan yang hangat ya.
Jadi ini ntar pasti akan takes time lagi nih untuk Coach Rajko.
Kadang ada kalau kita makan kerang yang udah terlalu lembut juga nggak enak.
Iya, lahir di Bali, tapi nggak ada Balinya.
Yang sudah pengetahuan kita terkait dengan menyangkut obat sirup tersebut.
Bahwa Erick Thohir ini menggencarkan manuver-manuver ranger-ranger sosial medianya juga nih.
Justru akan ada perluasan usaha.
Adapun sidang hari ini menghadirkan orang tua Yosua bersama dengan 10 orang saksi lainnya. Tim.
Oleh gara-gara virus corona ini ya.
Itu variabel utama itu kan ada si ketokohan dari kandidat yang mau kita calonkan.
Tetapi bagaimana kita memastikan.
Kita tuh kadang-kadang guru tuh ngiranya tuh manggilnya Andi Andika gitu kan.
Oven yang didesain menyebarkan uap atau steam menjadi kunci dalam menciptakan efek.
Berkolaborasi dengan timnas basket nih kita nih, Chen.
Selain mau mengingatkan kalau akun medsos Bang Rocky itu sebenarnya nggak ada.
BPOM Kemenkes ini terkait.
Untuk cadangan beras pemerintah, apakah ini langkah yang tepat?
Kalau untuk Uber ini di tahun 58.
Rapat tertutup tersebut berlangsung sekitar 3 jam.
Ada yang digunakan sendiri oleh pelaku.
Adek lu apa? Kelas berapa sekarang?
Yang mereka berkembang karena pendekatan kultur.
Komitmen dari pemerintah pusat dan daerah.
Tentunya semua akan melewati proses eKYC, proses asesmen.
Keterangan publik ini, tolong kasih.
Dan ketika sudah ditemukan, baru polisinya memberikan tanda.
Tetapi ini sudah berjalan sejak beberapa waktu yang lalu.
Oh, pas berarti ya. Ada Ali Budi.
Apa yang saya nikmati tahun-tahun lalu dan terus sampai sekarang juga perkembangan.
Jadi ya gitu deh, jadi kayak.
Sebagai bagian dari aksi solidaritas.
Nah, kami punya pengalaman panjang mengolah limbah, terutama limbah tahu, limbah ternak dan sebagainya.
Mau direkrut lah sama pelatih-pelatih.
Akan melakukan ekspos dan melimpahkan ke kami.
Pada saat nanti misalnya waktu pencoblosan atau waktu penghitungan suara, mungkin bisa diceritakan.
Anak muda. Terus buat dua-duanya paling kalau gue nggak ada harus bisa jadi leader buat mereka. Oke. Karena kan mereka kan salah satu leader.
Ini Bang, banyak yang penasaran kan.
Berkas penyidikan di OJK itu disampaikan langsung ke kejaksaan.
Lu udah mengorbankan waktu lu sama keluarga.
Dan justru lebih sering diberikan untuk wanita yang sedang hamil atau menyusui.
Early Warning System untuk menekan jumlah korban bencana letusan Gunung Semeru. Sementara juara
Nah, dari sini nanti dia akan masuk ke reaktor.
kerja kamu jauh lebih kerja kamu jauh lebih kerja kamu jauh lebih kerja kamu jauh lebih kerja kamu jauh lebih
Biasanya mereka juga agak nggak mau kasih tahu lah.
Paling saya cuma lihat aja.
Dan juga pemirsa dan tim Good Morning, kangen banget nih yang jauh di sini.
Itu yang diperbolehkan masuk ke TPS.
Nah, ini memang standarisasinya sudah ada.
Sebenarnya dari lama emang udah pengen nyoba.
Minyak goreng curah masih mahal.
The ruling party tanda kutip ya.
Saya punya kesepakatan bahwa media itu adalah bagian check and balance.
Dan kemudian ibu, anak, lansia, disabilitas, masyarakat adat.
Tata cara memilih pas nanti di TPS dan hal-hal seperti itu.
Ada sebelum wihara dibangun.
Yang dilakukan masyarakat Tionghoa di Nusantara, yaitu Jawa dan Sumatera.
Gampang hancur. Tapi kira-kira apa ya bahaya atau dampaknya buat kesehatan atau tubuh manusia?
Sebelum obat-obatan ini bisa beredar.
Apakah kemudian hanya ini sebatas regulasi?
Kalau udah penuh, saya drop ke drop pointnya.
Dan kalau bisa tingkat cawe-cawenya dimaksimalkan.
Sebenarnya Maggie, kalau kita berbicara mengenai daging ayam sendiri.
Ini buat para pendengar Abastalk juga yang belum tahu nih.
Dan sejauh mana proses ini atau pemanggilan keempat menteri ini bisa berpengaruh?
Yang dia sama Aspak tapi dia gak ikut sama sekali kan.
Iya, dan ini gue ingetin lagi buat temen-temen tebas semua mungkin.
Bagaimana Anda melihat polemik ini, Mas?
Kita ada di Instagram, Facebook, X, sampai TikTok.
Fan atau supporter sepak bola di Indonesia.
Banyak sekali partisipasinya, Ibu.
Dengan kita memberikan penegasan bahwa Blok 15 adalah kawasan GBK yang juga merupakan barang milik negara.
Untuk pengirimannya sendiri dilakukan tanggal berapa? Terus nanti mereka yang mendapatkan TPS surat suara melalui pos itu harus dikirim paling lambat tanggal berapa, itu bagaimana?
Nah, tapi teman-teman saya penasaran.
Sehingga itu berhubungan dengan orang lain.
Arbi merupakan anak pertama dari tiga bersaudara pasangan Robi Yuda Kurniawan dan Anggi Putri Anggraini.
Apakah itu juga tidak diindahkan saran dari pihak kepolisian?
Nah, ini tentu yang harus kami dalami.
Di Bekasi, kerap kali setiap radius 500 meter terdapat papan reklame rokok ukuran besar dengan berbagai merek di jalan utama.
Hari ini kita akan datang Molnupiravir import.
Pembantu rektor, kita ngomongnya UPH pembantu rektor.
Dengan langseng juga dirasakan Ibu Tini.
Itu berapa banyak sih yang pernah ditemui popok?
Jadilah saya sedikit kewalahan.
Oh, ya berarti emang dari secara tim aja sekarang kelihatan juga ya.
Larangan ini tidak hanya berlaku bagi WNI,
Salam sepak bola tradisi.
Ini sih, dan Ko Ricky juga orangnya nggak peduli kalian IBL atau enggak, selama kalian bisa main, ya udah gitu. Kalian berhak dan layak di tim.
Jadi sebelum pertunjukan Dear Son Lovejoy.
Trending gitu kan di mana-mana.
61. Pilihannya dia cari rumah sakit lain. Nah,
Karena dari 267 juta.
Ada waktu itu satu momen di mana
Jadi kalau kita mempunyai gambaran apa yang kita lukis gitu, seperti materi hari ini yang saya peroleh.
Nah, gimana konteksnya perusahaan-perusahaan BUMN?
ini bener nih gue dulu pernah injek skrip untuk melihat apa yang dilakukan oleh pelanggan pelanggan
Cuman nggak minat aja, nggak suka aja.
Yang melonggarkan aktivitas publik sekaligus mencabut penerapan protokol kesehatan seperti penggunaan masker.
Cuman kalau kan ada yang ngaret dan segala macam.
Kalau misalnya Daniar, selain gajinya apa Daniar yang dikangenin?
Mulai tahapan 4 itu kurang lebih 14 hari lah, 14 hari proses.
Pemain dan pelatih Persib menjalani sosialisasi penerapan video assistant referee atau VAR pada Selasa kemarin.
Sampaikan secara visual, ya.
Tidak ada black and white-nya kita diberikan.
Jadi hal pertama yang perlu diketahui oleh para pendengar adalah.
Loh, Jokowi nggak pernah janjikan itu di dalam kampanyenya.
Nah, dalam tipologi seperti ini.
Dan memang menjadi menarik kalau melihat fenomena seperti Kang Emil.
Karena kalau tanpa agunan itu 100.
Gue cinta basket. Sebenarnya gue. Oke.
Ada bantuan sepeda motor yang bisa menjadi pembangkit listrik untuk kipas angin yang sudah disediakan.
Gue paling tinggi aja 9 tuh gue.
Bagaimana prospek reunifikasi Korea Selatan dan Korea Utara?
Diciumkan, diciumkan, diciumkan, lama kelamaan.
Polimer penyerap super menjadi salah satu yang masih perlu dikaji pemanfaatan ulangnya.
Kalau lihat interview saya sebelumnya banyak sekali.
Soto udang ini sudah 30 tahun ya, bermula dari tahun 92.
Maksudnya ada subsidi silang lah gitu. Oh, iya. Jadi, You know everybody been.
Jadi Ibu, kali ini yang dititik beratkan walaupun industri tentunya ini mungkin bukan industri berat ya Ibu ya sepertinya.
Mungkin Korea Selatan juga tidak akan menuju Cina.
Pakaian yang digunakan adalah bebas, sopan, dan rapi.
Dan juga ada unsur-unsur pidana khusus.
Gizi mempunyai peran untuk kesuburan.
Yang pertama, ada kesepakatan global masing-masing negara ya.
Iya, jadi kayak gue udah, nama gue udah tercantum di Ubaya, tiba-tiba.
Dan itu juga tergantung dari kandidatnya masing-masing.
Seperti yang sudah saya lakukan dengan beberapa orang yang sudah di sini, termasuk dengan Mbak Ayu yang tadi juga mengantri bersama saya.
Karena saat ini kan sebenarnya hampir rumah sakit semua sudah kerjasama karena.
Emang semua harus temenan.
Pertanggungjawaban kami untuk bisa segera menemukan.
Timur. Makanya MCD itu orang asli timur.
Baik Bu, tapi kalau kemudian Anda katakan ketika Kang Emilnya di Jawa Barat, Anda di Kota Bandung.
Masyarakat Palestina.
Pemerintah daerah bahwa kekurangannya akan.
Nah, saya nggak boleh megang karena takutnya ada kontaminasi.
Salah satu yang cara yang paling logis adalah satu.
Lu berarti cuma ininya doang, maksudnya mama papa lu ikut pindah ke Bali, jadi lu lahir di Bali gitu kan?
Headset yang memadukan teknologi augmented reality dan virtual reality.
Masuk ke ruang perawatan keris itu.
Dan itu pasti menjadi efek domino.
Kalau tadi saya udah ikutan joget gitu ya, berusaha untuk remake video musik dari BTS.
Polemik pengadaan kereta Commuter Line atau KRL Jabodetabek terus bergulir.
Mengeluarkan regulasi yang membahagiakan para pekerja buruh. Toh.
Nah, ini juga merupakan salah satu upaya kerajaan agar ke semua masyarakat yang melakukan aktivitas sosial.
Langsung tuh Garuda juga langsung deket tuh ambil.
Tanah Air dan Homeland, dan ternyata.
Kami tidak berkepentingan dalam hal melarang.
Lalu bagaimana pengaruh pemanggilan menteri ini terhadap hasil putusan MK?
Salah satu cara belajarnya adalah latihan ketaatan yang dilakukan setiap hari.
New, everything is really comfortable to use.
Maksudnya orang suka banget dan dia juga membuka banyak sekali cerita-cerita yang belum pernah ceritakan ke orang-orang.
Ada bakteri salmonella juga tuh.
Juga terus berusaha untuk tetap belajar, tetapi misalnya posisi belajarnya lampunya gelap.
Yolanda mengaku ada beberapa hal yang harus diperhatikan bagi calon peminjam sebelum mengajukan pinjaman online.
Kita semaksimal mungkin bagaimana semua daerah kita bisa menangkan.
Iya, kebetulan asal dari Batam.
Hobi dance cover dan mau merasakan sensasi membuat video musik dengan latar seolah berada di spaceship ala Everglow dalam lagu Pirate?
Sampai tanggal 27 April 2020.
Dari semua masyarakat sepak bola, saya rasa mereka bisa memantau saya.
Tetapi kalau kita lihat lagi di sini sendiri bahwa kalau misalnya kita close up lagi terkait dengan peta wilayah Gaza ini.
Nah, sepertinya di sini Cina enggan melepas cadangan minyak.
Kita hanya menuangkan opini-opini lah, Bu ya.
Kalaupun nanti ada koreksi dari FIFA.
Zona ekonomi eksklusif ZRE berdasarkan UNCLOS 1985.
Terletak di pinggir jalan dekat dengan gedung sate, aroma rempah dari sate ini benar-benar memikat.
Tapi yang menjadi concern saya bukan hanya aspek
Yang juga mantan Presiden Megawati Soekarno Putri.
Bahwa kenaikan harga beras saja sudah mencapai 20%.
Loh, kok belum semua sih?
Nah, dengan digabungkan ultramikro dan kebetulan juga BI fokus kepada KUR.
Wah, enggak yo, bukan Eropa. Karena kan apa, rambutku tuh diwarnai itu loh, Mas.
Namun untuk di wilayah Jakarta sendiri harga ayam rata-ratanya adalah Rp42.114 per ekor.
Karena kita harus ngecek jumlah kotak surat suaranya ada berapa.
Mereka belum selesai, mereka hanya gencatan senjata ketika Perang Korea berhenti.
Sehingga semua kita ini juga punya kewaspadaan ya.
Sehingga rasanya kita perlu mencari solusi nih, walaupun kecil-kecil, at least ternyata ada loh solusinya gitu untuk pengolahan sampah popok bayi ini.
Yang satu liberalisme, yang satu komunisme.
Jadi sebenarnya ini berhubungan dengan kondisi politik domestiknya Korea Selatan.
Ataupun menjadi status perintah kawalan pergerakan atau movement control order dipastikan untuk menutup.
Kebetulan nih OJK itu kan dengan adanya undang-undang pengembangan dan penguatan sektor keuangan gitu ya.
Jadi dikatakan untuk orang yang terkonfirmasi.
Kementerian Perdagangan sebenarnya telah mengatur mekanisme distribusi minyak goreng curah.
Kalau mungkin memang harus memilih.
Daripada adik-adik kelas gue nggak bisa.
Memang tentunya kalau kita bandingkan dari 2014 sampai sekarang,
Selain menggunakan platform pinjaman online yang sudah terdaftar di OJK.
Jadi fokusnya pemerintah tuh harus lebih luas lah gitu. Iya.
Kenceng loh dia loh tadi, ngegigit ya terasa.
Nah, instalasi yang satu ini memang sengaja disiapkan.
Ini kita masukkan kepada pembukuan secara resmi.
Dan itu kan sudah bocor, artinya sebenarnya itu tidak aman gitu.
Mudah-mudahan kejadian kayak begini ini kita bisa.
Nah, dia yang megang dua cabangnya ini.
Kota Meulaboh Aceh ternyata punya jagoan baksonya sendiri dan uniknya bernuansa gunung berapi.
Saya bukan orang yang setengah-setengah kalau bekerja.
Kelebihannya karena dia bisa diberikan secara oral ya dalam bentuk tablet.
Panjangnya siang hari dikarenakan Ramadan kali ini.
Nah, kemudian solusi berikutnya kan kemarin disampaikan dari hasil rapat adalah retrofit.
Nggak kayak reptil lain yang mungkin kadang suka agresif gitu.
Kalau kemarin sempat lihat mungkin videonya ada orang sambil jalan menggunakan ini.
Gue sih kepengen main di timnas gitu.
Seperti Fitri yang sedang berkunjung ke Yogyakarta dari Kalimantan Utara.
Itu ada yang minta pesta ulang tahun.
Oh, jangan dong, itu di Bandung. Saya kalau di Bandung, Bapak Fernando ke ITHB aja biar ke Oh iya betul.
Karena kan seleksi PON Jabar setelahnya.
Kita bahas langsung bersama dengan dari Naufal Mulyaman.
Selain kawasan Sarijadi, kawasan lain yang mengolah sampahnya secara mandiri dan memiliki potensi ekonomi
Yang menjadi fokus kami adalah terkait dengan Laut Cina Selatan yang jadi rebutan 6 negara.
Ya, ada yang besar, ada yang paling kecil juga ada.
Nah, kalau kita berbicara tentang sustainability, yaitu sesuatu yang berkelanjutan.
Kalau Anda mengatakan bahwa ini adalah hal yang normatif yang disampaikan oleh para menteri.
Cuman ada isu-isu lain yang sebenarnya nggak masuk di situ.
Laporan ini penting karena pelaku isoman.
Harus selalu 1 kali 24 jam selalu mengamati perkembangan terakhir.
Kebetulan kita dapat bantuan dari Pemda Samosir.
14,7. Mestinya kalau 2023 ini udah di atas 14,7 untuk tembus 15 juta lebih.
Nah itu nanti kira-kira apa yang akan menjadi solusi dari pemerintah ketika terjadi potensi kekurangan kapasitas angkut itu.
Berbeda dengan tokek rumah, leopard gecko tidak bersuara.
Ini menurut pandangan saya.
Bukan Kak Cio aja, mungkin anak-anak Bandung yang basket sama Koriki emang udah tahu Koriki gimana.
Nah, untuk negara-negara yang terdaftar tidak dalam status mewaspadainya ataupun tidak dalam status darurat.
Supaya betul-betul mampu nanti segera bertanam dan memproduksi.
Papa, keluarga dari papa tinggi-tinggi.
Jadi ada pengaduan di OJK, baik datang secara langsung atau melalui aplikasi portal pengaduan konsumen atau kontak 159.
Silakan, itu hak masyarakat juga gitu.
Secara sejarah itu dari satu daerah ke daerah lain itu berpindah dan itu ada rangkaiannya, Ibu.
Karena bagaimana supaya masyarakat tidak dirugikan dengan adanya polemik ini.
Meningkatkan kemakmuran bangsa Indonesia.
Kuat gitu kan. Dan sekarang kan juga udah banyak.
Emang gitu dia sosoknya. Oh.
Setio secara gigih mengajak warga lainnya untuk membuat biogas.
Tapi Instagramnya, ya gue ngelola.
Mempersembahkan debat kelima calon presiden pemilu tahun 2024.
Ntar saya sampein, oke siap.
Begitu giliran saya udahan juara.
Obat Paxlovid ini bukan diperuntukkan untuk pencegahan.
Standarnya kayak gitu. Jadi sebenarnya nama itu tuh diambil dari rasi bintang.
Nah, sekarang stunting itu udah 20% itu.
Presiden Roh Moo-hyun yang datang dari partai ini.
Ini merupakan belanja kementerian terbesar setelah Kementerian PUPR.
Proses bisnis di dalam JKN itu sendiri.
Tiga petugas termasuk dua perawat dan juga satu sopir ambulans untuk menghandle puluhan ribu massa.
Walaupun hanya di Jakarta, tapi kita merambah seluruh Indonesia.
Tapi mereka kan juga bilang.
Jadi kebayangkan kalau nggak ada recycling ini apa namanya, popok, numpuknya kayak gimana.
Mungkin lu bisa kasih tipsnya bu abis ini ya.
Batch tertentu dari satu produk sehingga kemudian bisa dicek.
Januari 2024 ini ada 5 jenis pajak daerah.
Nah, tapi artinya saya sangat mengapresiasi Partai Golkar ini adalah partai yang begitu matang.
Dan mengurangi kerontokan dengan menstimulasi sirkulasi darah ke folikel rambut.
Maka dilakukan dengan perekaman yang akan dikirimkan kepada yang bersangkutan. Jadi.
Satu sesi biasanya membutuhkan waktu 10 menit.
Dea, mungkin saya bisa tambahkan sedikit bahwa kemarin ini.
Dan itu hanya di Jawa atau di kota-kota.
Di tengah kepanikan para pelaku industri hiburan.
Pak Fajar bisa mendengar suara saya dari studio?
Nah, ini Bang, dengan semua visi misi ataupun
Tidak hanya kemudian saat pertama kali diinstal saja begitu, Pak Alfons.
Ini kan terjadi kenaikan Pak untuk ayam kampung.
Pemanfaatan energi terbarukan seperti biogas di Desa Sruni memiliki manfaat yang jauh lebih besar dari sekedar untuk kebutuhan memasak.
Kelebihan lainnya ya itu tadi, dari studi klinis dia bisa mengatasi beberapa varian.
Ini memberikan gambaran bahwa apabila kita sudah melakukan penyidikan.
Dan memang kita lihat kecenderungan konstannya ini bertahan sampai kemarin.
Berarti kan kalau ngomongin mulai basket.
Karena disesuaikan dengan ukuran kasurnya ya.
Menjadi perang terbuka lagi.
Tapi dugaannya adalah dimodifikasi sehingga bisa menampung sebanyak 12 orang Bell 1.
Pak Komarudin, hari ini kepolisian sudah melakukan pemeriksaan.
Cuma kita ini pembelinya yang agak kurang gitu.
Dan juga seluruh penyelenggara negara.
Kepada CNN Indonesia Plus Minus,
Menu ini disajikan dalam bentuk seperti boneka jelangkung.
Laporan tidak benar di mana Aji Kresna berdasarkan laporan yang disampaikan ke OJK, mereka melakukan setoran modal tentunya.
Tetapi dalam Undang-Undang P2S.
Nah ini buat para pendengar Abastalk juga, Kak Cio bentar lagi mau buat podcast.
Di mana orang sangat banyak occasion yang memberikan flower bouquet untuk rekan, sahabat, kemudian untuk mungkin juga untuk orang yang di.
Yang berbahaya itu kadarnya.
Seberapa besar sebenarnya hal ini bisa mempengaruhi putusan MK?
Dan kita berharap bahwa malam ini semakin dipenuhi, disempurnakan.
Soulmate-nya yang kayaknya waktu Anissa Pagi alias Kicap ini.
Soalnya kita udah pernah ketemu di grup sebenarnya.
Walaupun gajinya hanya 4 juta, tapi kalau misalnya playing account-nya cukup besar.
Misalnya negeri masuknya bulan ini, Ragunan itu dia baru masuk tuh bulan depan dia pasti.
Di Istana Kepresidenan hari ini.
Rasa daging mungkin tidak jauh berbeda dengan steak pada umumnya.
Ya, kalau melihat perkembangan beberapa tahun terakhir.
Yaudah, saya mau minum dulu yang segar-segar.
Enggak. Alhamdulillah saya alhamdulillah dari SMA kuliah lulus saya nggak pernah keluarin, orang tua saya nggak pernah bayar saya uang sekolah. Jadi subsidi silang.
Karena Anies ngerti tentang international relation tuh.
Jadi kasihan sekali. Setelah 5 tahun, 6 tahun pensiun, kemudian kita lakukan penyidikan dan masuk penjara tentunya.
Tetapi di Kota Tangerang kan nggak masalah karena.
Dua dulu saya ada saya sama.
Kami sekarang meneliti bagaimana sebetulnya memecah bahan penyerap itu yang sudah menyerap.
Bahwa jumlah tempat tidur 60% itu harus.
Jadi maju di Jawa Barat.
Sesuai dengan tema yang diangkat, yaitu terkait dengan pangan, desa, masyarakat adat,
Itu pesan pentingnya tuh, Ran.
Jadi agar betul-betul kita stabilisasi harga beras ini bisa terjaga dengan baik.
Apalagi saat ini kemungkinan adalah sampai tahun depan disusunnya RPJMN ya.
Sebanyak 3.000 lebih pondok pajak untuk membantu sosialisasi, mengedukasi, dan
Soalnya saya baru liburan di Indonesia.
Dari menjalankan profesi animal communicator.
Kalau zaman dulu tuh uang sekolah beda-beda uang sekolahnya.
Presiden Joko Widodo menjalani Idul Fitri dengan cara yang berbeda tahun ini.
Karena diduga helikopternya adalah helikopter yang sudah dengan usia tua.
Asli sih, beban pasti.
Dan bagaimana mengontrol dan mengurangi pariwisata yang hanya fokus kepada kuantitas.
Jadi kalaupun konsumsi nanas itu lebih kepada kemampuan seksualitas.
Apakah Bang Ali mengalihkan, menjual, melepaskan, menghibahkan tanah itu kepada Indobuildco? Enggak.
Oh, jadi memang setelah Presiden setiap gelar open house, Ibu datang?
Martin gitu kan. Jadi kayak gitu tuh.
Ini telah didasari oleh putusan Mahkamah Agung.
CEO-nya itu dulu orang Indonesia.
Salah satu hal yang menjadi kekhawatiran kelompok pekerja adalah kenaikan upah minimum tahun 2024 yang tidak signifikan.
Dan saat ini sedang dilakukan penyidikan dan mudah-mudahan bisa dilanjuti ke penyidikan.
PR untuk forum forum berikutnya begitu ya, Mas Tauhid.
Amerika Serikat dan Tiongkok.
Anggarannya berapa juga kita belum tahu.
Jadi surat penugasannya dua, Jabar dan Jakarta ini kira-kira.
Tangan atasannya yang selayaknya melindungi, memberikan keamanan baginya.
Namun apa iya penggunaan air purifier ini efektif?
Sampai akhirnya SMA kelas 2 itu kan pelatih gue juga.
Di DKI kalau memasukkan nama Mas Anies Baswedan.
Akan membahas hal ini sebagai.
Ya. Untuk wajib pajak badan hukum gitu ya.
Cari tahu nih. Jadi sebenarnya yang bikin
Ketua Pengurus Harian Yayasan Lembaga Konsumen Indonesia YLKI.
Walaupun latihannya mungkin beberapa pemain bilang agak kadang-kadang agak bosen karena latihannya fundamental.
Sebut saja mulai dari kekeringan, krisis air bersih, gagal panen hingga kebakaran hutan dan lahan.
Zamannya main sama Bona.
Ekivalennya bisa mereduksi untuk mereduksi CO2 sebesar 280 ribu ton per tahun nantinya.
Jelas saya ini mendapat amanah ya sampai 2024.
Dari mulai yang live harus sama binatang-binatang gitu kan.
Seserem-seremna jurig belum lihat, can ningali jurig miceun runtah.
Sehingga kita harus memastikan lagi data ini bisa terpilah dengan baik.
Tapi suara cenderung bisa stabil.
Dia bales, dia bilang boleh, ayo let's do it gitu.
Kalau Mas Rajif bilang tadi dikatakan kalau ibaratnya mudik begitu dikatakan haram oleh pemerintah.
Itu bisa langsung di microsite Pemilu 2024 Katadata.
Maka sudah pasti biaya operasionalnya KCI atau operator akan naik.
Setelah kita petakan, nanti kita lihat.
Bahkan beberapa angkutan yang lain juga sudah dilakukan rerouting oleh pemerintah daerah.
KAI atau di Inka. Kalau di Inka ada masalah juga karena mereka kan sudah harus sibuk mempersiapkan armada baru, apakah akan dibebani retrofit juga.
Itu yang mungkin Pak Ganjar harus belajar.
Makin jadi omongan lagi nggak sih DBL-nya?
Facebooknya mereka gitu. Ini belum ada.
Dengan mengawasi proses distribusinya.
Tetapi kita harus mengingat penggunaannya harus tertentu saja.
Sehingga dapat mengurangi ketombe.
Otak kita mesti tumbuh maksimal.
Sarankan lebih utamakan millennials.
Survei internal Anda sudah berjalan atau hasilnya memang terlihat Anda lebih unggul?
Jadi sayangnya kemarin pas gue mau save, gue gak tau kenapa gak jadi save.
Salah satunya yaitu dengan mengajak si kecil untuk menjelajahi alam secara imajinatif.
Dan hasilnya orang dewasa merasa tidak terpengaruh dengan iklan tersebut karena sudah menjadi pecandu.
Jika sudah mulai meredup, artinya arang harus ditambahkan dan tentunya harus dikipas-kipas lagi.
Sustainability itu tadi ini masih menjadikan persyaratan utama ya Ibu itu ibaratnya.
Sebenarnya gue cuma pengen edit, gue cuma pengen punya.
Jadi kalau kenapa hanya membeli tiga?
98 masih di Setiabudi, kos-kosan.
Secara psikologis, ia yakin kondisi ini membantu meningkatkan kekebalan tubuh.
Ya, jadi kita udah simpan dulu, kalau nanti ada apa-apa kita sudah siapkan obatnya.
Mahasiswa yang satu ini sadar kalau dirinya adalah deadliner.
Jadi, dan yang juga perlu saya tambahkan.
APPK di OJK atau 157 atau di seluruh kantor OJK.
Pusat Komando Epidemi Pusat Taiwan menyebut.
Mungkin itu kan mungkin dapat contekan itu dari Pak Tom Lembong mungkin ya.
Ya, ingat bahwa peserta JKS itu kan ada
Baik, Pak Sandiaga, terima kasih untuk perbincangannya.
Oleh karena itu saya melihat ya ini sebenarnya sesuatu yang menarik.
Tapi para pengunggah konten juga menjadi incaran Direktorat Jenderal Pajak.
Tapi sekarang Chan, kita di episode ke-19, kita kedatangan salah satu.
Ada nggak sih cerita-cerita unik atau lucu selama kemudian siaran dan juga liputan di Good Morning?
Karena di Kalimantan yang namanya universitas itu sedikit sekali tuh.
Ya itulah maksud saya, kadang kan.
Saya berani ngambil situ chance-nya.

Sebenarnya tadi teman-teman udah ngumpulin teman-teman yang buka puasa di sini.
Cuman enggak gerak, telat help side lah.
Jadi misalnya kita kawinin yang tadi normal sama yang normal juga, terus anaknya ada muncul agak hitam.
Meski sebetulnya tidak tahu pasti apakah air purifier terbukti efektif untuk menyaring udara dalam ruangan.
Adanya indikasi wasit ini.
Jika tubuh terkontaminasi zat ini terus-menerus, maka akan menimbulkan sejumlah masalah kesehatan.
Bentuk komunikasi politiknya sebenarnya seperti apa sih, Pak?
Luar biasa ya tugasnya Kenen ya.
Menjadi apa dan bagaimana prosesnya?
JIS itu memakan dana 5 triliun.
Sekarang waktunya saya melayani pembeli yang sudah mulai berdatangan.
Nah, bunga-bunga ini yang membuat sushi ini berbeda dibanding sushi pada umumnya.
Apalagi jika ditambah dengan bunganya untuk dimakan langsung, rasanya lebih beragam.
Ternyata pas kita lewat pakai bis tuh dulu masih apa ya, B2AC itu dari Grogol ke.
Tentunya dengan isu global itu akan sangat membawa isu-isu yang kemungkinan akan berpengaruh nyata di kita.
Dan menggunakan Peduli Lindungi dengan kapasitas masing-masing sebagai berikut.
Jadi kalau kita dari penyidik OJK, kalau kita minta bantuan untuk lapor, kemudian minta bantuan pencarian orang, itu juga sangat mudah.
Jadi tantangan kita adalah bagaimana mereka itu turut pada peraturan undang-undang.
Hal lain adalah dukungan dari lingkungan sosial yang relatif lebih baik dibandingkan awal pandemi.
Mantap. Ya kita doakan yang terbaik ya Cen ya.
Jadi kita tuh ya ini atau ya.
Imbas dari masih ditutupnya tempat pembuangan akhir atau TPA Sarimukti akibat kebakaran,
Leopard gecko adalah satu-satunya hewan dari famili Gekkonidae yang berhasil didomestikasi.
Ialah Kampung Jati Baru RW 17, Desa Jati Endah, Kecamatan Cilengkrang, Kabupaten Bandung.
Tapi bagaimanapun juga negara harus hadir untuk menyediakan angkutan publik.
Oh, 2000 itu 2004.
Dengan Amerika dalam forum ini begitu.
Berarti yang sekarang yang udah minang nih yang nggak bisa maju sendiri ya, Pak?
Dari UPH. Tapi pas.
Terus kata kakak saya, di sini terkenal banget enaknya, banyak makanan rumahan.
Yang bepergian kan para senimannya, Ibu.
Lalu misalnya ada data transaksi finansial atau data dia banyak melakukan ke situs mana.
Pengalamannya karena kalau pakai Magicom saya gulanya tinggi.
Melanda ini dijual seharga
Banyak dibantu orang-orang susah kayak seperti saya.
Kita mendukung kebijakan yang diambil tersebut.
Sudah jelas bahwa KCI kemarin mengadakan.
Tapi berbicara soal penguncian wilayah ini sendiri, sejauh ini bagaimana kok bisa terjadi lagi lonjakan?
Mengapa kemampuan siber otoritas rasanya jauh tertinggal jika dibandingkan dengan aksi hacker tak bertanggung jawab ini?
Tapi memang kasus ini kalau kita lihat itu kan sudah terjadi beberapa bulan lalu.
Tapi juga dari luar kota Bandung.
Apakah bisa tertangani di rumah sakit itu?
Ikut karantina di sini, karantina lokal selama 7 hari.
Kemudian kita pertemukan dengan Dinas Pemadam Kebakaran.
Tidak lagi bisa tidur di kamar, lalu kemudian ada keterbatasan-keterbatasan lain di luar rumahnya.
Yang pernah mengalami rasisme.
Berdasarkan banyak penelitian, toge terbukti dapat bermanfaat untuk kesuburan.
Ya, memang Maggie, ini menjadi salah satu hal yang menarik.
Jadi koordinasi yang sangat kuat saat ini menurut saya sih bagus ya dengan Polri dan Kejaksaan.
Kesehatan mental, kekerasan seksual, lebih 15 juta orang jadi korban.
Wow, nanti penyajiannya sesuai dengan selera Anda ya pemirsa ya.
Berarti Kak Cio juga merupakan salah satu pemuja Ko Riki Gunawan ya?
Nah, tapi karena juga tentu keterbatasan.
Sebuah kamera astronomi digital terbesar di dunia baru saja selesai dirakit.
Dipusingin sama ibu-ibu, yaitu adalah noda-noda habis masak.
Waduh, olahraga kalau yang kayak di Batam ya pasti kan bola ya.
Sehingga gagasan-gagasannya akan membumi.
Kemudian spesialisasinya di bidang kebutuhan militer.
Kalau begitu, kalau Anda lihat bagaimana dengan fasilitas
Jadi secara umum itu bunga yang bisa dikonsumsi itu mengandung antioksidan.
Kemudian harus diverifikasi oleh setiap saksi kalau surat suara itu sah.
Kadang ada kanvas juga dari sini, cat dari sini, krayon juga ada.
Jadi lewat monolog ini saya membuatnya seakan-akan.
Atau ke pabrik kan nggak ada tuh investasi yang masuk ke pendidikan.
Jumlah yang pingsan, penonton yang pingsan akibat berdesak-desakan.
Dan menjadikan masyarakat kita tidak hanya WNI yang ada di sini, namun bahkan warga negara Malaysia mau tidak mau harus bisa membiasakan.
Nah, ini walaupun bentuknya berbeda dengan sushi roll,
Tetapi yang paling penting kan FIFA caranya.
Muncul angka, lalu direkomendasikan diberikan kepada gubernur masing-masing.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.
Bahwa kita membangun kemitraan antara dunia usaha dan pemerintah.
Saya diundang sebagai ketua PSSI.
Dia ngambil yang murah lah.
Di seluruh Indonesia yang melaporkan SPT.
kita tuh berharap tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan saya join sama aspak ya
Di saat Korea Selatan menggelar latihan militer gabungan bersama dengan Amerika Serikat.
Universitas Dian Nuswantoro di Kota Semarang pada 2019 menunjukkan adanya hubungan signifikan antara perilaku merokok remaja dengan kepadatan iklan rokok, terutama iklan rokok luar ruangan.
Ini season ketiga, Chan. Udah masuk season 3 kita.
Dan biasanya kan rice cooking itu sekitar setengah jam ya.
Dan yang paling favorit tuh karakternya jinak.
Angka 15% itu sekali lagi bukan untuk mengkayakan diri kami.
Selalu welcome dengan panggilan buat tim nasional.
Yang bisa dicuci gini ya gitu kan, kalau pergi-pergian susah ya, repot ya, jadi pakai yang sekali pakai. Tapi kalau di rumah.
Anggap data masyarakat itu amanah yang harus dilindungi gitu.
Ya, di babak kedua saya rasa sama.
Ditonjolinnya basket atau gimana dok?
Sebenarnya basic ke fundamentalnya ya latihan fisik.
Yang pertama, harus tersedia minyak goreng curahnya.
Di mana masyarakat itu harusnya kita bantu, tapi justru mereka ini menjerumuskan masyarakat.
Rian Febrian yang main di NSA sekarang.
Nah, ini tentu menyesatkan tentunya.
Berarti yang angkatan terakhir tuh tahun ini berarti lo, Arigi ya? Siapa lagi tuh?
Pernyataan tertulis untuk mengganti kerugian nasabah kepada pengurus dan direksi dan komisaris tentunya dan pemegang saham.
Baik, dan kita tentunya akan pantau bersama ya bagaimana hasil investigasi ke depannya dari tragedi Kanjuruhan.
Dan kalau bocor mereka juga ada konsekuensi hukum.
Dan berapa orang sudah memilih di TPS ini.
Kecocokan waktu, tapi kami mendengar apa yang sudah disampaikan.
Kita pemilu tetap yang milih rakyat.
Pasti itu harapan semua basket tuh. Nah, ya harapannya ke depan semoga Kak Cio bisa reguler lah ya di timnas ya, apalagi sebentar lagi FIBA World Cup. Amin.
Setiap satu tusuk sate berisi dua potong kecil jando.
Ternyata semuanya bisa teratasi.
Bisa masuk ke kejaksaan tentunya berkasnya.
Juta lapangan kerja baru yang berkualitas.
Ditemani juga dari Satpol PP dan TNI. Itu dilanjutkan dengan pemasangan spanduk di sejumlah titik.
Ya, kalau di dalam lembaga.
Lingkungannya agak kurang kan kalau di daerah Ubaya.
3. Nah, jadi kalau misalnya Oke.
Satu, monopolistis dan nggak ada gantinya, sehingga itu yang salah satu penyebabnya mengapa.
Kalau tahun lalu itu sampai kan sudah ribuan itu.
Nah, memang BRI itu merupakan bank rakyat.
Diberikan keterangan benar kepada publik.
Tidak lagi menjadi isu yang terlepas begitu.
Akan berbeda bila steak disajikan sendiri.
Tempat tidur untuk peserta JKN. JKN.
Nuansa horor sudah terasa sejak memasuki area resto.
Selamat pagi Mbak, selamat pagi para pemirsa CNN Indonesia.
Jika informasi yang dipamerkan cukup lengkap,
Cek gitu, kan boleh dicobalah.
Pak Edison, jadi bagi para
Bagi kami untuk tidak hadir.
Kenapa dipilih tari tortor?
Namun karena beliau tidak dapat hadir, maka diwakilkan oleh deputi satunya dari bidang industri dan investasi, Ibu Rizky namanya.
Tapi belum ke TPS ya, itu masih bisa dilayani nggak?

Seporsi soto dengan udang-udang besar dijual seharga Rp78.000.
Lalu kemudian duduknya misalnya di meja yang membuat misalnya.
Kita tahu bahwa akselerasi pembiayaan ultramikro.
Tata kelola pertandingan sepak bola maupun acara yang melibatkan ribuan orang itu adalah faktor.
Mahfud MD mempersiapkan debat dengan melihat langsung masalah yang dihadapi rakyat.
Tapi perlu diketahui bahwa dengan adanya pencegahan demi pencegahan, implementasi aturan yang senantiasa diubah per 2 minggu.
Sehingga tindak pidana perusahaan pembiayaan.
Ini secara tidak langsung menjawab bahwa kemenangan pileg kemarin Golkar.
Itu gue gak pernah bisa milih loh antara dua itu.
Ya, tapi di situ gue mikir kayak.
Dan setelah melakukan penyidikan, berkas kita sampaikan langsung ke kejaksaan tentunya.
Susah juga sih kalau mau ngasih rekomendasi gitu ke orang.
Beberapa kali kuda tidak mengikuti komando saya. Kaki kanan main. Oke.
Kita melihat keprihatinan yang terjadi saat ini.
Lebih dari 10.000 orang yang ada di sana.
Basketnya nggak seberapa lah. Basketnya.
Tetapi kalau berbicara menteri, ya Bu Risma juga pasti akan menjaga Pak Jokowi.
Beberapa perkara termasuk beberapa waktu lalu kepolisian sudah menetapkan Michael Stephen sebagai tersangka di sana.
Apalagi kan pas diimplementasi ini kan sebenarnya langsung gitu ya.
Meraih juara satu kategori liputan televisi. Kedalaman data serta perpaduan gambar dan grafis pada liputan.
Sedangkan kegiatan wisata dilakukan di Pulau Rinca yang tarif masuknya tidak berubah.
Memang sangat personal bagi saya sendiri.
Soalnya kayaknya tiap angkatan tuh ada candaannya masing masing kayak berbeda gitu pikiran.
Kedua, banyak membersihkan rumah, membersihkan AC.
Nah, Ibu yang dari Balikpapan itu apa?
Jadi sebenarnya yang harusnya ini dilakukan.
Ini beberapa saat yang
Kemudian ada juga pembicara dari IIPC dari Sydney.
Satwa Korsabhara Baharkam Polri yang tersebar di penjuru tanah air.
Boleh putusan itu berhenti di pengadilan negeri.
Konsumsi toge
Umumnya pengelolaan data dan pengamanan data itu kan sifatnya by project.
Pelayanan yang lebih tinggi, baik dari sisi
Nama Ancol mungkin akan tergambar sebagai kawasan yang penuh ceria dengan corak mencekam.
Awalnya sih papa saya yang nerusin, sekarang saya generasi keduanya.
Nanti malam, tasyakuran Kaesang Erina akan dihadiri sejumlah tamu VIP yang dimulai pukul 18.30 waktu Indonesia Barat di Puro Mangkunegaran.
Nah, saya akan kasih tahu Anda bagaimana sih caranya untuk menghilangkan noda-noda di talenan.
Tapi kalau sebagai kepala negara kan harus dipertimbangkan juga presiden, kedudukan presiden sebagai kepala negara.
Serta apel, kentang, dan sayuran hijau seperti bayam yang mengandung kalium.
Itu gue latihan di Impact Basketball.
Tapi kemudian dapat bintang Mahaputra.
Saat ini saya sedang berada di kantor pelayanan pajak Pratama Jakarta, Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.
Misalnya bus antar kota, truk yang memerlukan banyak energi.
Kalau di Bali itu selain mungkin Soverdi, Semansa gitu, yang basketnya bagus tuh apalagi sih sekolah kalau di Bali?
Dan kalau mau tahu info lainnya bisa langsung ke katadata.co.id.
Nah, salah satunya yang paling oke itu kayak gini nih.
Gue datang ke Indonesia sih waktu pada saat itu ya.
Iya, terus dia bilang, anak lu mau sekolah mana? Tadinya mau SMA Ragunan, ngapain SMA Ragunan gitu kan.
Saya pikir periode harga energi mahal ini ya.
Dan Iqbal itu paling gak suka sama yang rasanya asem. Tetap lagi kan oknumnya.
Ada pekerjaan tambahan kan berarti ya sekarang ya?
Karena kestabilannya dalam mengaliri listrik.
Datang di debat kelima calon presiden pemilu tahun
Ya pokoknya ada di sini deh nanti caranya ya.
Gaji pemain Satya Wacana nggak jadi di apa? Nggak jadi di nggak ada penyesuaian. Aduh, puji Tuhan.
Dari Badan Pengawas Obat dan Produk Kesehatan Inggris atau MHRA.
Pertandingan tersebut berlangsung dalam 2 tahun sekali, bergantian dengan pertandingan beregu campuran Piala Sudirman.
Saya beberapa kali menulis tentang ini.
Adanya tambahan fasilitas pengisian daya gadget ini memudahkan penumpang tetap bisa mengecas gadgetnya selama perjalanan sehingga tidak khawatir kehabisan daya baterai.
Tetapi rasa otentik dari sushi itu sendiri tidak hilang.
Lanjut deh bablas terus.
Yang sedikit pun keluar lokasi, semuanya sampahnya beres di sini di lokasi.
Jadinya cukup lumayan ada playing account yang cukup besar.
Yang penting dia di dalam kotak sesuai dengan aturannya.
Bahwa dia dicalonkan oleh PDIP itu adalah hak konstitusional.
Nah, Mas Tauhid, bicara soal kemudian peran Indonesia sebagai tuan rumah.
Yang kita sendiri juga tidak mampu berbuat apa-apa.
Kita latihan dulu zaman masih junior.
Jadi dia food stylist, tapi juga dia paham bahwa konten kreator ini membutuhkan interaksi, membutuhkan engagement, membutuhkan percakapan.
Ada juga topping coklat dengan potongan stroberi.
Kalau ada bocor data dia bertanggung jawab.
Cowok, enggak, dia enggak basket. Dia cuman kayak akademik doang sih. Tapi beda 6 tahun sama
Itu punya hak setiap orang untuk melakukan upaya hukum tentunya.
Ini apa memang se-urgent itu, Mas?
namun beliau sebagai project manager dalam festival indonesia itu
Baik, harapannya sehat selalu begitu ya.
Dari dua wilayah Palestina ini, agresi militer Israel berpusat di Gaza.
Melarang masuk pendatang dari Indonesia.
Ada yang pendukung 02, ada juga 03, dan juga ada yang independen.
Kami sudah mencapai di angka.
Nah, kalau dirasa sudah bersih ya.
Kalau di sini kan tinggal merawat, tinggal kemudian kita banyak silaturahmi dan lain sebagainya. Gitu.
Pergerakan yang AMI menjadi salah satu.
Permodalan dari UMKM yang berbasis ekonomi kreatif ini.
Masa lo kalau suruh pilih nggak milih SM gitu kan.
Karena di situ ada nama seperti Deddy Mulyadi.
Menurut Steve Digital Forensik Indonesia Ruby Alamsyah,
Semoga prestasi lu kan lu badan lu gak jauh-jauh sama Coke lah ya. Tinggi. Betul. Iya. Ininya semoga bisa melebihi Coke lah.
Di Jalan Pluit Raya terdapat sebuah tujuan kuliner yang ikonik, yaitu Food Court Pluit Sakti.
Nah, programnya apa Bank Rakyat itu ya?
Termasuk komunitas Muslim Indonesia.
Berarti itu setengah hari tuh lu ospek doang setengah hari udah gitu udah?
Tetapi asas audi et alteram partem, artinya kedua belah pihak, artinya kedua pemohon itu didengar secara seimbang gitu ya, itu menjadi tidak terwujud.
Ya, kalau saya memilihlah dengan bijak.
Itu adalah yang berkaitan dengan bansos, maka mereka menjelaskan khusus dengan bansos saja.
Yang dapilnya adalah di Kota Bandung dan Cimahi, ini.
Itu juga kita sangat dibantu oleh kepolisian.
Dan yang tidak boleh ketinggalan, ini nih primadonanya, ratusan tusuk sate.
Dan pemerintah itu hanya menganggarkan 1,9 triliun untuk 22 stadium gitu.
Lalu sebenarnya seberapa objektif menurut Anda pernyataan dari keempat menteri pada Jumat lalu terutama mengenai bansos?
Sementara Inka kemarin juga mengerjakan banyak proyeknya untuk LRT Jabodebek.
Nah, jadi itu patut digarisbawahi ya.
Semua stasiun kita sudah terkoneksi dengan transportasi yang lain.
Atau misalnya dia mau pakai two factor authentication.
Lalu kemudian sejumlah pejabat struktural dari PDIP begitu.
Ada namanya Andika Anindya Guna tuh dia panggilannya Bagus Hermanto dulu.
Oh ini Dusta Dusta yang ini bukan nih.
Tinggal bawa motor ninja tuh.
Dan itu pasti akan menjadi
Yang pertama yang berkembang by kultural.
Padahal Sunshine Policy itu berisi untuk memberikan bantuan, memberikan dana kemanusiaan.
Tapi itu untuk normal.
Jadi menurut gue untuk timnas bisa berkembang, semua pemainnya harus bisa menerima bahwa Coach Rajko itu adalah pelatih yang keras, disiplin, dan emang tujuannya itu mau majuin timnas.
Dan juga hal yang baru di dalam Undang-Undang P2SK.
Ya, jadi dari itu kita bisa tahu ada berapa orang yang sudah memilih di TPS ini.
Pertanyaan ketiga. Setuju nggak setuju?
Yang melarang seluruh iklan rokok dipajang pada media luar ruang di seluruh wilayah DKI.
Nah, kita sampaikan. Jadi itu posisi hukumnya.
Laisa Nisa, Rizky Rahadian.
Membayar pajak juga harus dipenuhi.
Pengolahan sampah yang dilakukan secara mandiri.
Tambahan ini setelah diaduk, dicetak, tidak dibakar, Mas. Jadi kita menunggu kering dalam 2 hari, itu sudah langsung jadi materialnya.
Atau karakteristik pimpinan atau dosen yang memberi tugas dengan instruksi yang tidak terlalu jelas.
Ada rumah sakit, ada sekolah, terus ada fasilitas umumnya, ada lapangan bola, lapangan basket.
Kan itu sebetulnya variable-variable yang utama gitu.
Maju jadi ketum PSSI, terpilih untuk menuju ke RI 2.
ini memang sangat sedap
Sehingga nanti pada tanggal 18 itu mereka akan masuk ke stasiun kita.
Local wisdom, kepentingan nilai-nilai lokal yang membuat beda konfigurasi koalisi partai nasional dengan koalisi di pilkada.
Sebenarnya ada ikatan apa dengan presiden?
Selain untuk menunjang pekerjaan, multitasking, perangkat pun dilengkapi dengan fitur hiburan untuk para penggunanya.
Salah satu mitos lagi yang saat ini sedang berkembang adalah air hangat yang dicampur garam.
Dan Muri sudah terima, kami harus mengirimkan hasilnya dari tanggal 8 itu.
Saya, tapi fotografer profesional Dite Surendra. Fotografer dari Harian Jawa Pos ini membagikan
Ya itu bagian tugas saya, tanggung jawab saya membersihkan BUMN gitu.
Dan menyumbangkan sampah popok sekali pakai untuk dimanfaatkan ulang.
Nah, di sini pengunjung akan diajak untuk menikmati teknologi imersif.
Dan ada leadership yang memimpin.
Untuk tahun 2023 yang lalu, Juni 2023 yang lalu.
Tapi di sektor jasa keuangan sebenarnya paling banyak kasus yang masuk ke penyidikan.
Mencatat bahwa per 26 Maret 2022.
Nah, sekarang di depan saya sudah ada tiga olahan pangsit yang berbeda.
Jadi dia lebih gampang masuknya ton.
Masalahnya kebanyakan itu loh, barang-barangnya murah itu loh.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Walaupun memang kadang-kadang juga untuk memperbaiki NPL ya.
Tentu saja implementasinya berbeda karena initial condition.
Lucknya nggak dapet aja di saya sih.
Dan ada juga yang paling mendasar.
Dan ya, dengan mudah anjing K9 unit pelacak narkotika berhasil menemukan tas yang membawa narkotika jenis sabu.
Tapi juga meningkatkan perekonomian warganya.
Akhirnya sampai pula ke telinga warga kampung lain, bahkan dari luar Surabaya.
Ya, dan proses kasusnya juga lebih ini.
Jadi lewat mesin ini otomatis terpilah antara plastik covernya dan SAP gel yang ada di dalamnya dan fiber yang ada di dalamnya.
Ya, di situ gue bener-bener.
Dan karena itu cerita ini tidak berlangsung atau tidak disampaikan secara lurus.
Iya, benar, tahun lalu tuh.
Jadi ya di rumah, di apartemen sekarang puter otak terus saya.
Selamat datang di K-Pop Ground.
Seperti itu, dan saya rasa itu yang paling penting adalah mendapatkan dukungan positif dari orang-orang yang ada di sekitar kita.
Jadi kegiatan itu bisa dipidana dan hukumannya bisa 5 sampai 10 tahun dan denda sampai 1 triliun itu.
Kepada pabrikan minyak goreng tersebut.
Binary unit merupakan pembangkit listrik yang memanfaatkan uap dan air panas.
Valdo 2 tahun di bawah.
Saudara-saudara sebangsa, setanah air yang sangat saya cintai.
18 tahun ada yang bagus, saya akan welcome kok.
Apa yang disampaikan para menteri ya penjelasannya normatif saja.
Kalau cuma ngelihat di belakang sih lumayan sih tertarik.

2024. Bapak Ibu hadirin dan pemirsa.
Selama bulan suci Ramadan, masjid yang dapat menampung
50. Nah, nanti naik ke 100.
Di ruang interaktif ini, pengunjung akan dapat melihat flora dan fauna.
Ini buat teman-teman yang mungkin ada di Perbasi.
Dan dijual ke pabrik batubara.
Yang bertempat tinggal di Melbourne.
Kalau nggak sesuai, hitung lagi, hitung lagi, hitung lagi sampai ketemu surat suara mana yang hilang.
Serta respons konsumen dan pesaing industri.
Waktu kecil. Soalnya kan, jadi namanya itu kan panggil mama tuh dulu Casio, Casio gitu kan.
Kan saya juga sempet tuh sekolah di Singapura, sekolah bahasa dulu.
Sama-sama, sama-sama sukses buat.
Dari pesan singkat yang kami sampaikan.
Nah ini dengan BNPB misalnya sedang menyiapkan juga meja-meja khusus.
Di sinilah kita libatkan satwa-satwa kita yang berkemampuan khusus.
Perlu melalui survei kepada penerima sebelum rice cooker didistribusikan.
Terus kemudian ada ruang perawatan lainnya.
Itu kan dari sisi kelembagaannya.
Jadi kesehatan itu ditentukan oleh.
Tetapi transformasi tidak dimasukkan dalam situ.
Oke, jadi lebih gampang dan nanti langsung tahu gitu ya.
Kalau harapan saya sih mudah-mudahan DPR bisa menyetujuinya karena ini sangat kritikal untuk satu.
Tinggal tunggu matang, setelah itu disajikan deh.
Di Iran akan menginvestigasi penyebab kecelakaan yang tadi disebutkan oleh sumber CNN.
Negara-negara di Eropa terutama dengan visa Schengen.
Ya itulah, semua tuh kan pasti ada proses kalau menurut saya ya.
Sensasi makan sambil dihantui ini menjadi pengalaman baru yang unik bagi para pecinta kuliner.
Baik, Pak Alfons, artinya dalam pengamatan Anda maupun Vaksincom begitu,
Fernando akan passing bola ke Mario.
Ada lagi nggak sih Pak kasus serupa gitu Pak?
Apa pendapat Anda terkait hal ini?
Bingung tidak tahu mau bikin apa. Ya.
Melaporkan SPT mereka secara daring melalui e-filing atau langsung ke lokasi ke kantor pelayanan pajak.
Selalu ada counter. Gue kasih mereka beasiswa kuliah.
Pak Hadi selaku Direktur Umum dan Pak Henry selaku Direktur Keuangan.
Salah seorang pasien yang sedang menjalani isolasi mandiri, Rosi Febrianita.
Jadi gue nggak tahu di situ. Itu soalnya Bang Jali yang waktu itu.
Terkait dengan penanganan medis di lokasi.
Partisipasi dari katakanlah diaspora lokal, Ibu?
Ada suatu impian yang pasti semua pemain basket.
Sehingga tidak ada lagi orang datang pasien ditolak.
Dan rencananya mereka ingin datang dengan grup yang besar untuk tahun depan, Ibu.
Ya boleh dipakai buat beli tiket yang di atas harga 800.000 tadi.
Kita ini masih bertransformasi.
Pertama adalah bahwa PT Indobuildco memiliki sertifikat hak guna bangunan.
Nanti 100 hari pertama gagal, maka hari ke-101 itu presiden itu jatuh lagi tuh karena nggak mampu untuk menahan tekanan internasional.
Masuk soal kegiatan keagamaan ya Mas, di masjid misalnya salat Id atau tarawih begitu tidak boleh?
Kalau soal hubungan internasional pasti Prabowo di atas.
Yang pertama kita harus tahu dulu apa itu bedanya antara Thomas Cup dan Uber Cup.
Setiap hari selama 24 jam, di masjid ini selalu ada qori yang membacakan Al-Quran dan terdengar di seluruh penjuru masjid.
Satu yang saya concern dan yang luar biasa adalah.
Terus kalau dibilang GR, oh Pak Erick ini surveinya tinggi ya, Pak Erick ke sini.
Tapi yang pasti bahwa saat ini tidak ada ketetapan terkait dengan harga minyak goreng kemasan.
Nantinya, pihak sekolah menyatakan akan terus mengembangkan hingga motor listrik tersebut terbukti sempurna.
Artinya banyak sekali dugaan pelanggaran di sini, Pak Komarudin.
Nah, ke depannya jadwal terdekat mungkin ada event.
Mengalami kebocoran data itu malah.
Jadi bayangkan kalau sudah 1.000 universitas dikasih gaji dengan bagus itu.
Ya, Waalaikumsalam Pak. Ini kita sebelum membahasnya ada kita dengar terlebih dahulu keluhan dari Mbak Inul Daratista dan Hotman Paris.
Mengingat tantangan DKI itu nanti adalah menjadi kota.
Anda bisa kok mempadu padankan bahan dan rasa sesuai pilihan dan kesukaan Anda.
Dan pengaduan ini tetap kita respon, kita telaah.
Contoh, misalkan ingin melawat ke tempat.
Artinya bahwa apa yang kita lakukan bukan tentu serta.
Menjunjung kejujuran dan kearifan.
Jadi jam 9 dibuka, jam 7 malam tutup gitu ya.
Vincent menghilang nggak apa-apa, kita berdua saja.
Yang artinya menjamin nanti ke depan.
Jadi emang pastiin semuanya bersih ya.
Itu mungkin mulai-mulai dilakukan penelitian-penelitian awal seperti itu.
Itu tidak hanya mengingatkan atau.
Lebih dari 10.000 jamaah ini menjadi tempat berkumpul umat muslim di Moskwa.
Jadi Pak Jokowi mungkin ya lebih baik lakukan refleksi itu.
Kayak trim trim trim aja gitu.
Sedih juga lah maksudnya ninggalin ya anak pertama gitu kan, jauh dari orang tua gimana sih, umur 15 tahun.
Apakah serta-merta kemudian karena adanya penolakan terhadap timnas Israel?
Dan akan menjadi akhir dari rangkaian acara pernikahan Kaesang Erina.
Tidak hanya K9, polisi satwa juga memiliki kuda yang juga memiliki sederet tugas strategis.
Akhirnya dari pengunjung itu untuk mengusulkan dibangun kelenteng.
Kalau Papen masih jauh dari mata memandang.
Olahan pangsit yang terakhir adalah bola pangsit goreng.
Meskipun terkadang saya masih kelupaan menghitung jumlah satenya.
Sama ini ya, sempat pelatih-pelatih yang.
Sebenarnya sih dia udah cukup hype namanya ketika.
Kalau di video kan seolah dia menghalang-halangi ya.
Ukuran panjangnya ini adalah 2,5 meter.
Kapan lagi kita punya tim sepak bola yang menangan?
Abis nanya terus kayak didiemin dulu.
Tarian tradisional yang wajib dikuasai adalah tari khas Surabaya.
Aku sih kurang suka obat-obat ya, jadi aku sukanya minum madu sama air panas aku campur.
Itu yang sudah dilakukan oleh Dukcapil.
Banyak pola latihan yang bisa di.
Cerita ini sangat penting untuk diketahui oleh penonton Australia.
Yang dimiliki oleh Kementerian Sekretariat Negara, CQ PPK GBK.
Atau bisa menonton video pilihan melalui YouTube channel Katadata Indonesia.
Dan menjadi kewenangan para hakim itu untuk memanggil siapa saja yang dianggap penting dan relevan.
Dari Subang ada Daniar. Good morning Daniar, alias lagi di Subang.
Namun yang terkenal dan seperti jadi makanan wajib di sini adalah telur gobal gabul.
Nah, memang Pak Ketum kemarin kan ngomong bahwa nama Ibu Atalia ini disebut ya salah satu.
Jadi kita praktek langsung gimana Role play gimana kita sebagai posisi anggota KPPSLN nanti real time-nya seperti apa prosesnya, alurnya seperti apa, Simulasi ya. Oke. seperti itu sih.
Tips ketiga adalah mencari lokasi pencahayaan yang mendukung.
Ya, kalau lihat itu ada aturan yang dia langgar.
Sebagai ya dengan segala pertimbangan-pertimbangan yang ada gitu.
Yang jadi alasan kenapa saya mengucapkan kata-kata.
Di Bandung tuh cukup legend juga gitu di Bandung.
Dalam surat konfirmasi tersebut juga tertera dokumentasi visual pelanggarannya.
Jam. Kalau dulu, waduh, kita pelatih saya tuh dulu nyangkulin.
Jadi hakim itu mempunyai wewenang, pengadilan melalui hakim itu mempunyai wewenang untuk memanggil siapa saja yang dianggap itu dapat memberikan perannya.
Baru saja 6 bulan ini kita melampaui target-target yang diberikan oleh pemerintah.
Nah, selama ini sepak bola Indonesia selalu dipersepsikan kembali, ini persepsi.
Kita juga pengen nanya positifnya Jokowi.
Kejadian yang mungkin seperti ini masih terjadi saat ini.
Berada di dataran tinggi, yaitu sekitar 700 meter di atas permukaan laut.
Gagal ginjal akut progresif atipikal ini.
Mesti menjadi catatan kita bersama.
Lucknya juga mesti ada juga. Jadi memang.
Kemitraan dari rumah sakit dan
Dan tidak membawa barang-barang yang dilarang.
Dan masih dikenal sama anak-anak generasi muda.
Ada satu hal utama yang wajib dimiliki.
Tentu kita melihat bahwa isu one global.
Finalsnya UAAP 3 kali.
Telur ayam dan isiannya nanti kita akan kasih bukan cuma telur.
Tapi apakah kelas rawat inap standar dengan satu ruang perawatan ini membuka juga atau meningkatkan akses yang lebih mudah kepada ruang perawatan?
Oh, tahun terakhir berarti kemarin ya? Iya.
Tadinya game-gamenya lawan tim-tim bawah gitu kan.
Ketika kami mendengarkan mereka.
Nah, kami melihat ada upaya-upaya.
Ya, zaman VOC tepatnya abad ke-18.
Untuk nyoblos udah lama ya, udah lupa sih sebenarnya.
Oke, baik. Terakhir, kalau begitu saya minta konfirmasi kepada Bang Doli.
Kalau menjadi sia-sia gitu keberadaan dewan pengupahan yang selama ini selalu digadang-gadang juga oleh pemerintah.
Lalu kemudian apa saja yang dihidangkan di dalam.
Terus ibu saya tuh dulu memang olahraga juga cuma bulu tangkis.
Tiba-tiba bergeser sendiri atau apa gitu loh.
Jadi artinya kalau lebih besar putar balik ke Jawa Barat bagaimana Golkar?
Oke. Oh ya, sorry, sebelumnya saya belum nanya.
Pada sedotan kertas yang baik, warnanya cenderung lebih putih.
Ya saran lah dari lu.
Terima kasih untuk perbincangannya pagi hari ini, Bu. Salam sehat selalu.
Izin sepertinya masih di mute sambungan Zoom-nya, boleh di unmute terlebih dahulu.
Karena ada filosofi bahasa Sunda.
Pancake kemudian ditambah berbagai jenis topping seperti selai blueberry, es krim, dan taburan gula.
Gue datang sendiri gitu kan. Padahal.
Namun, tahukah Anda bahwa lauk yang satu ini sebetulnya berasal dari produk gagal?
Dan para tokoh muda menyebut belum puas dengan performa timnas Indonesia.
Warung di kaki lima ini viral karena antrean panjang pembelinya.
Khusus untuk kalau kita bandingin yang memasak nasi aja, itu ada efisiensi.
Iya, mestinya. Cuman kan pandemi gini kan, jadi kayaknya nggak ada liga mahasiswa juga kan.
Virus tidak mengenal apakah akan menulari penonton sepak bola, MotoGP, penumpang pesawat, atau kegiatan masyarakat lainnya.
Di belakangnya otak yang kecil.
Kalau misalnya lu kayaknya stay di sana.
Jadi supaya tidak rusak gitu, dan tidak mudah rusak, daging-daging itu disimpan.
Sedangkan hakau merupakan jenis dimsum dengan kulit transparan yang diisi dengan potongan daging udang.
Malam. Sukses Teh Atalia, Bang Doli.
Daripada Yesaya untuk tembak last shot.
Tapi nanti semua peserta JKN.
Yaitu Bapak Andri Nursafi.
Dan hari ini kami juga menemukan data.
Tidak jernih berpikir. Di awal lewat persidangan ini, saya ingin menyampaikan bahwa peristiwa yang
Selain mudah dijumpai, beberapa olahan pangsit pun mudah dibuat di rumah dengan resep sesuai selera Anda.
Nah, kalau Anda melihatnya bagaimana kemudian pengaruhnya terhadap signifikansi atau kesuksesan B20 ini sendiri?
Atau bagian dari koalisi nanti akan terbentuk.
Tapi jangan salah, pengunjung yang datang memang ingin merasakan sensasi ditakuti hantu sambil menikmati sajian makan malam.
Iya, sama sih. Jadi kita tuh BIMTEK untuk yang TPS tuh kemarin hari Sabtu.
Kita akan melihat dari dua sisi, sisi para kandidat dan calon pemilih yang akan menilai debat.
Atau bapak-bapak masih pakai sarungan mau ke sawah.
Kira-kira gue dapat minute play nggak? Atau doainnya.
Ya berarti bisa dibilang lumayan ya ini juga ya.
Nggak mudik-mudik, udah tahun keempat di Kanada.
Untuk di lokasi yang saya laporkan saat ini, yaitu di Pasar Majestic Jakarta Selatan, harga ayam juga masih naik.
Sensasi horor mulai terasa ketika layar menampilkan potongan adegan seram.
Iya, iya. Dan ini saya tambahkan sedikit, Mbak.
Dari berbagai platform kan, ada radionya, ada TV-nya, ada online-nya, ada cetaknya dan sebagainya. CNN Indonesia berhasil.
Saya pertama kali ngedunk tangan satu ya.
Jadi kebetulan memang ya darah olahraganya ada dari orang tua.
Maksud saya bulan bulan panen yang akan ditanam mulai bulan bulan depan ini.
Sayangnya setelah dihubungi berkali-kali, pihak pemerintah DKI tidak ada yang bersedia memberikan tanggapan terkait hal ini.
Ada isu rasialisme tuh, Pak.
Bahwa jangan juga sepak bola ini dicerminkan kita seakan-akan tidak sportif.
Tapi ya baik lagi, jangan sampai data pribadinya ke-share.
Dan itu pun belum selesai. Nanti kita akan lanjut lagi di hari Selasa, Kamis, dan Sabtu minggu depan.
Yang terpencar-pencar akhirnya kita tidak tahu mana segmentase yang punya uang sekian.
1-2, 1-2, 1-2, terus pindah ke tim yang.
Hari ini agenda kami termasuk minta pendapat ahli, Mas.
Baik, artinya perusahaan swasta mungkin lebih cepat begitu ya merespon dibandingkan dengan badan negara.
Ya berarti Ali Budimansyah ngeblok.
Ketika berkunjung ke Kota Bandung.
Nah, si cairan ini kita teliti, ternyata COD atau chemical oxygen demand masih tinggi, di atas 10.000.
Menurut Ketua Rukun Tetangga di Kampung Cibarani, Bandung, Jawa Barat,
Ini mau baru dicoba. Kayaknya seger gitu, es serut kan.
Menunjukkan kemanusiaan korban-korban Mei 98.
Dan seperti apa nih sebenarnya tuntutan yang harus segera diimplementasikan?
Apa sih konteksnya ke depan?
Oke, biasanya kalau paling penuh itu kita di antara jam 10 malam.
2011 juga, emang udah track recordnya udah bagus banget dari.
Selama 21 hari terakhir.
Ditanyakan. Kelas rawat inap standar ini adalah merupakan kelas rawat inap dengan 12 kriteria.
Tapi kalau setelah nari itu jadi lebih banyak teman dan sering juga main di sini.
Baik, artinya ada semacam gagap teknologi menurut Anda pada stakeholder kita yang menangani soal masalah data publik ini?
Mengakibatkan pembatalan kunjungan wisatawan.
Bapak saya karena main bola kan dulu kan memang udah ini ya.
Kenapa? Saya pikir teksturnya akan lembut dan lumer di mulut.
Sehingga mereka bisa memberi pelayanan kepada rakyat.
Keunikan bentuk dan rasa pancake ini membuatnya populer dan disukai berbagai kalangan.
multilateral agreement begitu.
Sebagai pusat rekreasi di zaman Belanda.
Nah, itu kan apresiasi. Nah, ini gimana? Oke.
Dari sudut pandang kesehatan yang membuat sedotan kertas menjadi berbahaya jika pada bahan baku pembuatannya.
Dengan semua persiapan yang telah dilakukan, awalnya Erick berharap timnas dapat memetik hasil imbang kontra Irak.
Pinjol ilegal, sekarang ada juga Pinpri gitu ya, dan sejenis.
Nah, yang juara di Bali itu berarti sekolah mana tuh?
Nah, jadi nanti mohon diicip-icip makanannya di food stall, Ibu.
Gerai Gudeg Mbak Pirang buka sejak jam 6 pagi di kawasan Babarsari, Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Dan presiden-presiden sebelumnya.
Padahal kebutuhan saat ini sudah mendesak.
Faktor keselamatan mereka juga harus kita perhatikan.
Kalau kita di Kepulauan Riau gitu ya.
Dan juga kayaknya liputan saya juga berevolusi mengikuti dengan ya jalan hidup.
Posisinya sampai seperti saya ini pengennya ya kelihatan kurusan langsing dikit gitu. Nah, itu.
Seperti bagaimana durasi kuarantin yang sebelum ini hanya 10 hari di Malaysia bagi warga asing.
Dan menemani perjalanan para pemudik selama mudik Lebaran tahun ini.
Saat ini tugas-tugas OJK itu mencakup area-area yang sangat luas.
Penghapusan kelas-kelas di BPJS sendiri kan.
Seluruh olahan kopi di kios ini tidak menggunakan susu maupun gula aren.
Dengan temuan yang kami dapatkan kembali di hari kedua, karena memang itu sangat sangat mengkhawatirkan.
Atau apa. Jadi orang kalau mau menggunakan NIK-nya atau data kependudukannya,
Apa yang pasti aja doang. Iya.
Dengan makanan-makanan dari luar negeri itu ibaratnya.
Script ke dalam orang yang menggunakan customer-customer mereka gitu. Jadi mungkin kita perlu jujur lah pada diri sendiri. Sesudah jujur baru kita perbaiki.
Setelah mendengar klarifikasi si pengemudi,
Jadi nggak usah dimandiin, terus nggak usah dijemur. Beda sama reptil lain yang harus dijemur, dimandiin, gitu-gitu.
Di mana anjing K9 unit SAR akan diterjunkan.
Untungnya ada bala bantuan dari pegawai sate Jando Ayu Mbok Ngatemi ini.
Serta jejak gas buang yang rendah karbon.
Ya udah saya sendiri yang akan mementaskannya.
Apakah bisa itu argumentasi itu diterima bahwa presiden tidak akan dipanggil?
Kalau yang lainnya ya ada tambahan seperti terong, cengek, dan sebagainya.
Ferry itu dulu Aspak Junior sama gue.
Ini yang menjadi uniknya adalah dari presentasi makanannya ini ya, bertemanya hantu.
Yang datang ke Open House Jokowi di Istana Negara pada hari ini?
Penguatan ini kita lihat contohnya.
Yosua bertemu langsung dengan terdakwa Ferdy Sambo dan Putri Candrawathi. Tangisan Ibunda Brigadir
Kita memberi paparan kepada FIFA bagaimana adanya blueprint.
Mungkin ya karena kesederhanaan atau kelincahan TikTok di mana-mana.
Di sini saya butuhnya sih apinya nggak terlalu besar.
Menurut Rocky, jika tetap ingin mencoba, sebaiknya menggunakan kopi murni.
Karena dia pengen menonjol daripada teman-temannya.
Kita mau tahu loh, pemain SMA.
Karena PSSI adalah bagian penting, bagian dari football family yang menyelenggarakan pertandingan ini.
Karena mereka yang berhak untuk menentukan masa depan Indonesia.
Atau jangan-jangan image negatif misalnya dikaitkan dengan isu nepotisme dan lain-lain gitu ya.
Tentang ABL. ABL waktu itu baru musim.
Kegiatan melewati perbatasan ataupun dalam bahasa Melayu disebut dengan merentas sempadan.
Dan di dalam Undang-Undang P2SK tahun 2023.
Perempuan ini yang mengalaminya secara langsung.
Dia ini kan dibikinnya ya ditaruh langsung di wajan gitu ya.
Di mana sampah popok yang pernah Akang temui?
Dan ke depan kalau kita melakukan penangkapan penahanan, kita tentu bisa minjam juga rumah tahanan dari kepolisian.
Ya semua juga dia bantu gue gitu.
Iya, sebenarnya kalau komposisi tim sih.
Jadi ini memungkinkan bahwa baik Presiden Jokowi dan juga Megawati Soekarno Putri.
Kayaknya kita tinggal aja biarkan mereka dialog berdua ya.
Kedatangan PPK GBK bersama dengan para aparat penegak hukum, yakni dari kewilayahan, ada dari kepolisian.
Pencabutan izin usaha gitu kan.
Dan banyak rektor yang justru menganggap bahwa dibuka aja.
Dari mulai subuh pada warga sudah mengantri di depan Istana Negara.
Ternyata dari situ menarik menarik. Menarik ya.
Gua, Eli udah lulus, cuman nggak tahu lah satunya siapa ya, kayak kontraknya udah mau selesai.
Dengan ibu-ibu atau bapak-bapak.
Jadi mereka mempunyai hukum acaranya.
Karena dia tuh termasuk reptil yang paling gampang dipelihara.
Pihak BPBD memaklumi atas kejadian tersebut.
Kombes Pol Komarudin sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Sangat diperlukan untuk melakukan
Ini harus membayar kompensasi yang
Nah, sebenarnya itu berarti kan ada yang nggak menarik. Kenapa beberapa pemain
Kompres dilakukan di Menko Polhukam.
Bisa 2, 3, atau mungkin 4.
Nah, baru dari situ ditambah. Sama keinginan anaknya sih pasti, kalau misalkan emang pengen di Satya Wacana, nggak mau kuliah, ya udah.
Anak-anak yang lebih muda dari anak saya sendiri.
Dan itu yang menyebabkan saya diperdatakan juga.
Dr. Rocky menambahkan, meskipun penggunaan sampo dan kopi tergolong aman,
Jadi saya tuh pertama kali saya masuk datang ke Jakarta tuh saya SMA kelas.
Pernah sinetronnya dulu ya, tahun 90-an.
Dulu lebih banyak, sekarang agak surut.
Kalau tadi soal menyangkut obat sudah ada langkah-langkahnya untuk di hold penjualannya.
Itu udah bener pas final ABL tuh.
Sehingga tidak berdampak psikis berkelanjutan.
Ada yang mohon maaf dalam tanda kutip ada mafianya juga.
Ya, seru lah, seru. Selama masih buat panggilan nasional, saya sih selalu siap ya.
Peserta itu mendapatkan akses mudah.
Artinya tapi gini, saya ingin menjawab terakhir gini, Mas Bram.
Dan tidak hanya gas alam, tetapi ada juga minyak bumi.
Bahwa sebenarnya ada beberapa supporter turun ke lapangan untuk memberikan motivasi pada para
Isu-isu misalnya entrepreneurship, kemudian peningkatan literasi.
Sehingga di dalam proses penegakan hukum.
Biasanya selalu hanging out sama temen.
Selain Hadi, ada juga Abdul Aziz, seorang warga di Kampung Dinamo Surabaya.
Trennya di Indonesia ini sendiri seperti apa sih? Saya mungkin baru mendengar tentang food stylist ini beberapa tahun terakhir. Oke.
1067 mm atau 1 meter 67 cm.
Saya akan langsung mengajak Anda, Maggie, untuk berbincang dengan penjual ayam negeri yang ada di Pasar Mayestik.
Sementara itu, Kapten Timnas Amin Syaugi Alaidrus menyebut
Ibu, tarian tortor ini dulu betul atau tidak itu?
Artinya ada keinginan nih dari publik ya kan.
Jadi ini yang saya sangat khawatir bahwa kebijakan ini justru diintervensi oleh
Ya saya kenal, tapi kan kita mesti jujur mengatakan itu dalam bidang apa?
Pertanyaannya, apakah presiden sebagai kepala negara atau sebagai kepala pemerintahan?
Dari gue kecil, gue belajar banyak tentang basket.
Jadi alamat kita itu membuat PO Box.
Setelah sate siap, waktunya membuat lontong sebagai penamping satenya nanti.
Diulas dan difilter.
Nah, padahal itu sementara menurut kami itu adalah cara yang paling personal.
Dan yang paling utama ternyata.
Kasus gangguan ginjal akut ini, Bang?
Jadi dalam kondisi seperti ini maka data terpilah ini menjadi kebutuhan utama untuk memastikan bahwa.
Oh baru ya.
Dengan harga tiket berkisar 50 hingga 60 ribu rupiah, selama 30 menit pengunjung dapat menikmati makanan dan minuman yang disediakan sambil diteror sosok hantu menyeramkan. Aduh, ngeliat gelap dong.

Juga pada saat penyerahan berkas.
Itu akan selalu bocor. Kamu nggak bisa kalau cari data bocor, sebenarnya asal bocor.
Nah, dibenarkan ada kunjungan hanya ada di 1 Syawal sahaja.
Namun menurut Aziz, saat ini jumlah pelanggannya tak sebanyak dulu.
Sementara dari angka margin perdagangan dan margin distribusinya itu adalah sekitar 2.500.
Bahwa remaja SMP SMA di sekolah yang kepadatan iklan rokok luar ruangnya sedang dan tinggi, ya, medium dan high.
Dari sebelum Lebaran kayaknya waktu itu ya. Ya itu.
Berikut Dea, informasi langsung dari Kepala KPP Mampang Prapatan.
Soal kebocoran data, kita juga perlu sikapi secara dewasa.
Terbaik dan juga mencerdaskan kehidupan bangsa.
Menjadi salah satu momen penting dalam sesi komunikasi.
Maka pengunggah konten dapat menjadi target empuk pelaku kejahatan siber.
Dari gerakan, menurut gue ya, dari gerakan tubuhnya.
Kebanyakan warung di dekat sekolahku gitu sih.
Nah, itu yang kemudian menjadi titik poin untuk kerjasama bilateral atau multilateral itu terjadi.
Ini sesuatu yang saya juga sudah pernah bicara.
Maksudnya mereka, dia Papen udah ada nama main di timnas, Hengki udah main di timnas.
Menjaga keamanan tidak melulu menjadi tugas manusia.
Yang pertama ada Afrika Selatan dengan 77 kasus.
Saya mau mengalokasikan 60.
Soalnya kan satu tahun tiga term kan.
Yang memang sudah datang sejak pada kurang lebih dari jam 7.
Yang namanya pengaturan skor di lapangan.
Seperti tahun lalu nggak ada bakso, kita tahun ini ada bakso, Bu.
Dan bisa nyelesain masalah yang menurut Abang itu bisa. Yang
Saya sempat satu semester itu saya di Pekanbaru.
Badannya takutnya cedera.
Tentu saja tak bisa instan, hal itu membutuhkan kerja keras, kesabaran, dan ketekunan.
Dan sebetulnya dari pertanyaan-pertanyaan para hakim itu pertanyaannya cukup tajam.
Coach Oki yang masih pegang SM.
Nah, ini salah satu gadget yang memang lagi ramai diperbincangkan di sosial media.
Ntar 3 tahun. Nah, 3 tahun.
Makanannya adalah sup, sup yang isinya clam atau kerang yang bersama sayur-sayuran yang cream base isinya.
Dan Maggie, memang walaupun ayam kampung ini juga terjadi penaikan harga.
Hadirnya QRIS bisa memunculkan persoalan baru.
Dikarenakan yang paling berbahaya untuk kesehatan manusia adalah si PM2.5 ini.
Dari 241 kasus yang di 22 provinsi tersebut, yang ada 133 meninggal ya,
Untuk pileg Anda juga masih lebih unggul begitu.
Untuk dapat peak performance masing-masing.
Terangkat semua noda-nodanya loh.
Dengan perwakilan Indobuildco dalam rangka menyampaikan.
Itu kan hanya surplusnya hanya sekitar 1,5.
Mohon maaf lahir batin dan selamat bertugas kembali.
Nanti waktunya Bapak Ibu semua.
Jadi ya udah, akhirnya gue keliling-keliling kampus. Nyokap gue langsung udah di sini aja gitu.
Rata gitu dicarinya pak, minimal dipanggil seleksi lah.
Jadi buat saya sih new challenge buat saya itu aja sih.
KPPSLN itu singkatan dari Kelompok Penyelenggara Pemungutan Suara Luar Negeri.
Gue baru tahun ini loh bisa R.
Seluruh fasilitas ini dapat dimanfaatkan secara gratis setiap Selasa sampai Minggu.
Lalu kita juga mengukur partikel gas-gas juga. Jadi ada polutan-polutan gas yang dihasilkan oleh asap dari transportasi.
Pak Sandi, mungkin kita juga penasaran, sebenarnya dasar penerapan pajak ini seperti apa, Pak?
Jadi di level internasional Mario ini bener-bener wah gila deh.
Dan mereka bisa menjamin tidak ada PHK.
Tinggal kasih saus dan akan lebih nikmat kalau dimakannya.
Sekali lagi kami mohon kerjasamanya kepada seluruh hadirin sekalian.
Kalau aku pribadi sih super excited ya.
Kevin Martin, apalagi Kevin Martin.
Pomnas itu kayaknya terakhir event gue bareng sama Eagles.
Mata-matanya atau gimana gitu, gue nggak tahu.
Kalian mungkin dijelaskan mungkin tantangan-tantangan atau kemungkinan hal-hal buruk yang akan terjadi.
Ya, gue ikut ospek lah, ospeknya Semansa kan terkenal tuh.
IESR menyatakan program ini sebaiknya tidak hanya bertujuan mengalihkan perilaku.
Itu dari kita mulai hitung dari jam 5 ya, kira-kira.
Dan jangan sampai ini efek polemik ini menjadi negatif dan akhirnya wisatawan mengalihkan kunjungannya bukan ke Indonesia.
Karena biasanya kan 3 hari, satu hari khusus untuk masalah bisnis.
Berarti akan ditindaklanjutkan lagi setelah itu ya. Iya, benar.
Iya, lu jauh-jauh dari Sulawesi Utara, akhirnya milih Perbanas, gimana ceritanya tuh?
Mulai dari stres, efek samping obat-obatan atau terapi medis,
Dan nanti baru kalian mencoblos lagi.
Nah, yang 40% itu dari mana?
Iya, udah tutup. Udah tutup, tapi kan gue kenal juga sama pelatihnya di Santo Yosep kan.
Heeh. Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam para pendengar Abastalk Indonesia.
Dan tentunya kalau kita lihat konsep pariwisata itu adalah berkualitas dan berkelanjutan.
Jadi sama kayak leopard gecko itu warnanya sudah jadi pink, sudah jadi ungu, sudah jadi merah.
Tapi Kak Cio nih berhubung ngomongin Kak Andro juga.
Ya mungkin karena gue juga awal datang ke sana tuh udah lumayan telat kan. Gue udah
Profesi food stylist sudah lebih dahulu populer di luar negeri, sedangkan di Indonesia masih sedikit yang menggeluti bidang ini.
Mengangkat noda dari talenan ini.
Kasus tuh, kasus korupsi ya.
Dan untuk DPTB sendiri itu masih bisa dibuka sampai dengan hari H.
Sangat dibutuhkan untuk integrasi antar matra, pengendalian drone, hingga pengintaian.
Untuk konsumsi pribadi dan untuk berjualan ayam geprek.
Menurut saya persoalan ini harus diambil alih sepenuhnya oleh tim independen.
Ini yang tadi menggigit saya lagi latihan.
Yang kedua, yakinkan bahwa utang-utang yang dibuat pemerintah Jokowi itu banyak utang yang gagal mensejahterakan.
Cuma gue ini juga kaget juga lu harus milih kayak gitu sih.
Karena menantunya itu orang dari Tiongkok sana, orang dari Cina sana.
Pokoknya gue selalu berterima kasih sama bokap gue.
apa yang menjadi kemampuan Anda membayar.
Dan hingga saat ini tidak ada satupun yang mengaku bertanggung jawab atas kejadian ini.
Serta mengingatkan betapa pentingnya fungsi hutan bagi keberlangsungan makhluk hidup di bumi.
Dan Dinas Kesehatan, Kementerian Kesehatan, Badan POM juga mestinya sudah punya informasi awal terkait dengan hal ini.
Kenaikan yang terjadi adalah sebesar 20 hingga 30% untuk ayam negeri.
Ada namanya Aska gak main.
Atau ada orang yang mau menginap di sana.
Tapi ini sekarang kan Satya Wacana juga sama IBL.
Setiap kali minum itu kayak langsung enakan aja.
Nanti 10% ditahan kalau benar-benar jadi.
Adalah sekitar 5 hingga 10% saja untuk rata secara nasional.
Peringatan Dini Gunung Semeru, karya koresponden Wida Subianto dan foto jurnalis Agadipa mendapat
Ininya ya, dibuat programnya udah.
Itu jumlahnya sekitar 12 ribuan.
Jadi apa ya? Jadi lebih gampang ya diingatnya kayak.
Kan sekarang lagi zaman tuh ya hepatitis akut.
Jadi disampaikan di sana pengaduan, kemudian akan kita analisis.
Nah, tentu yang pertama kali nanti akan kita lihat dalam survei ini ya ketokohan dari masing masing nama yang kita usung itu.
Aku kepengen buat telur padang itu loh, Pak.
Oh, apakah aku benar-benar mempunyai cukup keterampilan.
Dalam memimpin Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Termasuk juga alasan perbedaan jumlah permohonan.
Thomas Lembong merupakan lulusan dari Harvard University pada 19.
Berarti untuk yang di Melbourne ini hanya untuk mencoblos presiden saja ya?
Dari itu kita kan juga banyak pengalaman ya Pak dari kegiatan tersebut.
Bisa meminta pengecualian pemerintah daerah.
Direktur Eksekutif Indef. Selamat malam, Mas Tauhid.
Setelah lulus udah bisa langsung main dan segala macem juga kan.
sehingga itu yang salah satu penyebabnya mengapa
Pasti BEM bisa memfilter atau.
Ketika para pendiri itu kaum intelektual, mereka memilih berjuang di jalur politik.
Tidak ada juga yang istilahnya merugikan kubu.
Dan gue juga yang kontennya serius.
Tetapi mungkin saya hanya memberikan sedikit highlight, sedikit highlight.
Ada pembatasan akses si peserta JKN ke 60% ini.
Lu mau nggak ke Jakarta digituin.
Konsisten untuk membuktikan itu ya Pak ya.
Nah, inilah yang kemudian Ibu Menteri mengingatkan tentang empat hal tadi.
Yang ada izin selama 30 tahun.
Yang diincar oleh para penggemar kuliner Jakarta.
Dan aktivitas yang dilakukan oleh PPK GBK pada hari ini.
Bahwa ada titik-titik yang sangat rawan sekali yang kalau itu dilanjutkan sehingga akan berdampak sangat luas.
Dan beberapa macam kondisi ekonomi juga berpengaruh terhadap keluarnya angka kompromitis ini.
Makanya saya selalu bilang konteksnya apa yang ada di depan mata ya kerjain aja dulu gitu.
Untuk penjelasannya yang berikut ini, kalau kita lihat untuk Thomas Cup terlebih dahulu.
Rita Ramayulis menyatakan toge mengandung vitamin E dan vitamin C yang bermanfaat untuk menangkal radikal bebas. Apa lagi Sampean bisa
Upaya-upaya yang kita lakukan yang pertama adalah bagaimana kita bisa menurunkan emisi gas buang dari transportasi.
Pasalnya dibandingkan dengan plastik, kertas lebih mudah terurai.
Jadi kita cuma tahu sah atau nggak sah.
Nah, terima kasih Pak Tongam atas obrolannya hari ini. Pendengar juga udah bisa dengerin yang tadi nih obrolannya gitu ya.
Jadi feodalisme politik itu yang tadi akhirnya dihalang-halangi.
Bahwa ada kelompok-kelompok masyarakat yang mampu secara ekonomi menggunakan.
Kalau niat kami ingin memutus mata rantai pasok ini dari produsen langsung ke pasar.
Eh, tapi kalau si temen lu itu dia masuk di DBL All Star juga gak sih kepilih?
Yang sudah menggunakan air purifier atau pemurni udara selama 3 bulan ini.
Punya hobi yang sama, saya pun menjajal lapangan futsal milik kampung ini.
Oh, kalau Diatmika itu bukan swasta ya?
Jadi yang lebih dititik beratkan adalah bagian investasi, namun lebih kepada perusahaan-perusahaan yang ramah lingkungan.
Jadi dasar saya adalah membela masyarakat adat di situ.
Nah, ini dia kelenjar payudara ya Pak ya, dari sapi yang siap untuk kita olah.
Sebuah teknik yang tentu saja tak mudah.
Dalam tanda kutip yang selama ini mungkin di dalam, mungkin kita akan blokir jalan tol dan sebagainya, itu muncul.
Nah, kalau yang baku mutu hariannya 55 itu relatively oke.
Nah, itu kan tidak diapresiasi.
Makanya kita perlu minta.
Cuma kan ya kalau gue mau ngomong culture-nya lah, culture-nya di sini masih agak susah untuk kayak gitu.
Saat ini yang kami fasilitasi adalah lebih kepada investasi.
Lalu kemudian yang kedua tentu ancaman.
Ya ini sebetulnya cuma masalah trade off-nya kan pasti pada masalah price ya, Mas.
Sebelum masuk kabinet, Thomas merupakan pengusaha sekaligus seorang kawakan pengelola dana investasi.
Lalu Anda melihat sebenarnya keputusan kali ini sebenarnya tidak yang paling tepat di antara beberapa keputusan yang mungkin diharapkan bisa lebih sistematis, lebih efektif untuk mengatasi kebutuhan ratusan ribu penumpang yang akan terlantar.
Yang ketiga kalinya selama 10 tahun menjabat sebagai presiden begitu.
Jelang pemilu 2024, pendaftaran partai politik melalui Sipol akan dibuka pada tanggal 1 hingga 14 Agustus 2024.
Ini banyak apa ya, jadinya media sosial tuh memberikan kebebasan.
Pemerintah memasang target ambisius untuk mencapai netral karbon.
Musik-musik khas dari budaya Indonesia itu sendiri.
Dimulai dari satu orang yang mengunggah konten menunjukkan rekening banknya.
Dan berikutnya untuk Pilkada Banten, Partai Golkar sudah menetapkan diri akan mengusung kadernya yang merupakan mantan Wali Kota Tangerang Selatan, Airin Rachmi Diany, untuk maju sebagai bakal calon gubernur Banten.
Kaitannya dengan ketersediaan pupuk, ketersediaan benih yang bermutu dan sebagainya.
Dengan segudang teknologi yang digunakan, tak dipungkiri.
Walaupun mungkin ada beberapa murid yang masih mau private, tapi saya selalu kasih ke asisten saya ya.
Karena mereka itu juga bisa berubah menjadi golput. Iya.
Iya, gue ngerasa kayak kalau PJ ini kan ngincer juara kan.
Sejauh ini sedotan yang penggunaannya lebih dianjurkan oleh pakar kesehatan karena minim risikonya adalah berbahan logam atau stainless.
Sampai distributor itu harganya udah 11.
Dalam arti bahwa kami ini semua memang diwajibkan untuk memenangkan Partai Golkar pada saat pileg begitu.
Ternyata ada juga yang masih ingat tentang itu.
Dari tragedi yang sangat memilukan ini.
Bagian dalamnya disertai dengan telur puyuh dan bakso kecil-kecil.
Tapi sebetulnya alasannya bukan karena
Dan ketemunya di Bengkulu.
Dan acara ini berlangsung dari tanggal 13 Desember sampai dengan 16 Desember.
Dapatkan lebih banyak lagi cerita bagus di sbs.com.au.
Dibandingkan dengan listrik yang dinaikkan gitu.
Jadi ini mesinnya semua kita buat sendiri. Kita create sendiri.
Hal ini menunjukkan anak-anak dan remaja memang menjadi target utama iklan rokok tersebut.
Tapi yang disampaikan masyarakat.
Berarti di UPH 4 tahun 2 kali juara, tapi sayangnya di tahun terakhir harus udah lulus, harusnya itu repeat ya kak ya? Repeat kan akhirnya?
Biasanya karena ke distract sama tugas yang lain.
Nah, ini sedang kita bakar dagingnya, harus pelan-pelan.
Dan pelatihnya kan kebanyakan dari Jakarta ya.
Dan ini juga ada ayam negeri, Bu ya.
Atau minimal dua orang dan nanti akan diisi empat orang, ya mereka tidak mau.
Keluarkan uang lagi untuk membebaskan tanah.
Saya akan mengikuti semua proses pembuatan sate jando ini dalam segmen Sehari.
Lalu dewan pengupahan buat ngapain gitu?
Saksi dari partai atau dari paslon.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Jakarta.
Sampah popok sekali pakai tidak hanya ditemukan menumpuk di lokasi pembuangan sampah resmi.
Ya, jadi itu makan siang.
Oh, tahun ini ada apa saja yang datang daerahnya.
Dan untuk mengetahui bagaimana suasana di sana, apalagi di bulan suci Ramadan,
Nah, hal-hal seperti itu yang terjadi.
Sampai targetnya 4,4 juta lapangan kerja di 2025.
Kalau angkatan lu gitu sih yang Semansa sekarang yang masih main di pro atau di 5 siapa tuh, Ton? Ada gak?
Iya. Dok, tapi ini jangan nyebutin timnya ya, jangan nyebutin timnya, tapi udah ada omongan buat main di IBL belum? Maksudnya sama dari tim itu?
Dapat medali gitu ya, ada Garuda.
Di redaksi itu Bang Rocky kenapa hobi naik gunung?
Yang tetap menjadi pusat bisnis walaupun tidak lagi menjadi ibu kota.
Itu ada berbagai reaksi ya.
Sup meresap dengan mudah karena tekstur lembut di dalam sourdough.
Menurut gue. Karena orang kan ngeliat.
Namun tidak diperhitungkan karena tiket ini tiket terusan.
Kalau di sidang sengketa PHPU ini kan bisa kita katakan.
Jadi semua bagian popok dipakai. Terus kedua ada material pasir dan semen. Jadi itu mudah sekali kan kita jumpai sehari-hari material tersebut.
Bahwa eksekutif atau presiden ini menjadi tidak terjamah gitu ya.
Di dalam pasal 237 di Undang-Undang P2SK itu diatur bahwa kegiatan-kegiatan ilegal di bidang penghimpunan dana, keperantaraan, dan kegiatan-kegiatan lain itu.
Keren juga lu dapet, berarti kakak kelas lu, apa abis putus sama kakak kelas lu itu langsung sama lu?
Terus minta dibikinin kayak makanan-makanan basah.
Satu partai yang kuat faktor ideologi.
Tapi ya itu bagian yang kita harus juga jaga.
Ya gitu, dan nggak cuma dari pelaporan aja.
Jawabnya harus jujur apa pencitraan nih?
Pasti akan perlu waktu dan pasti akan potensinya kekurangan armada.
Jadi teman-teman jangan lupa dengerin lah.
Setan, cewek gentayangan, terus karena arwahnya penasaran ya.
Makan bersama, buka puasa bersama di situ.
Baik, Pak Nahar, di luar korban anak yang selamat.
Dan ini semua bagian pupuk dipakai?
Kita punya kepribadian dalam kebudayaan.
Bahwa ada konsekuensi logis.
Minyak goreng kan butuhlah untuk kita masak segala macam, masak-masak.
Kadang gue sama Aska, kadang Jan sama Firdan, ya gitu-gitu. Jadi emang nggak ada pure satu tuh nggak ada.
Jadi juga perlu cash flow, dukungan cash flow juga untuk melakukan pengadaan KRL.
Lebih meningkat. Ini kan meningkat sekali, Mas, jumlah kasus COVID-19.
Berbagai fasilitas yang akan dibangun yakni penataan dermaga Loh Buaya, pengaman pantai, elevated deck,
Kan nggak adil sama sekali kan. Apa namanya?
Apakah dengan nomor telepon, apakah dengan alamat email.

Nah, kemudian sebetulnya kalau kita lihat dalam lingkup Indonesia.
Karena kan dulunya kalau kata Pak RT itu bekas dulu tempat pembuangan sampah ilegal gitu.
Apa menurut Anda yang harus dilakukan cepat oleh PSSI selain tata kelola itu sendiri?
Yang nggak dipanggil seleksi padahal potensinya bagus.
Kemudian mulai digerakkan bertanam.
Sudah dari anak yang nomor 1 lahir tahun 2004.
Mengedepankan nilai kerjasama dan kolaborasi dari Korea Selatan ke Korea Utara.
Namun tempat ini seakan seperti sudah mantap di hati warga Jakarta.
Nah, makanan dan minuman ini emang sengaja saya pesan di lantai 5 gedung Hikers setelah tadi keliling-keliling dan juga joget ya.
Kan kayak lu gemeter, kayak lu wah gimana sih, kayak
Jadi senjata kita kan hanya di satwa ini aja, di K9 ini aja.
Saya sendiri lebih ke banyak beban tugas di hari-hari selanjutnya.
Sih merasa gue sih kepengen main di.
Selamat malam, terima kasih.
Dan saya pikir saya harus melakukan ini.
Itu penting untuk menerapkan protokol mitigasi.
Lontong sudah matang, bumbu kacang sudah jadi.
Di mana pada saat kita melakukan penyidikan ada 3 tersangka di sana.
Proses perebusan berlangsung selama 7 jam.
Meskipun hanya sebagai konten hiburan.
Surabaya, Ubaya masih oke gitu.
Pantang menyerah sebelum tumbang.
Karena mereka lihat ada isu yang comply dengan kepentingan mereka kan.
Ya, pada akhirnya memang akan diserahkan.
Dari kejurnas baru bisa masuk ke divisi 1. Dulu divisi satunya cuma 10 tim kalau nggak salah.
Kesamaannya dengan yang pertama.
Sampah popok sekali pakai bisa ditemukan di mana saja.
Ya Bang, semoga ini Bang, sehat-sehat Bang ya.
Sejumlah provinsi di Indonesia sudah menetapkan upah minimum provinsi 2024.
Leopard gecko memiliki beberapa sifat unggul yang membuat banyak kaum urban tertarik memelihara.
Maka pemerintah Jepang bisa mendeportasi hingga mencabut status residen.
Jadi itu bukan dihapus.
Tapi kebetulan orang tua saya itu nggak pernah yang harus main olahraga ini A atau B.
Semuanya bisa bermanfaat dengan cara diolah.
Daun bawang bersama bumbu tertentu yang dirahasiakan Bayuni.
Dirjen Ketenagalistrikan Jisman P. Hutajulu mengatakan.
Danau Toba itu adalah salah satu daerah destinasi pariwisata.
Nah, anaknya tuh disimpan. Itu tahun pertama.
Jadi kita berusaha menampilkan tarian-tarian khas atau.
Dok, tapi di tahun pertama itu saingan lu yang di center-center siapa aja, Dok? Waktu di tahun pertama lu tuh.
Yang aktif mengomentari unggahan para pengguna melalui laman TikTok.
Kalau nggak salah udah pernah ke Indonesia tuh.
Karena cita rasanya bisa sempurna.
Di mana untuk pancake ala Jerman ini memiliki tekstur sedikit crunchy.
Ini berarti sekitar biasanya kalau ayam file ini harganya 60.000 per ekor.
Kami lakukan untuk penguatan mulai dari rantai pasok, SDM pariwisata dan ekonomi kreatif.
Tapi harus disyukuri juga ya. Apa?
Membesarkan usahanya dan menciptakan lapangan kerja.
Serta penerbangan transit dari Indonesia.
Sangat banyak yang terkait yang perlu kita lakukan penyelidikan dan penyidikan nantinya.
Mereka mulainya duluan kan, karena mau ikut prapon.
Hasilnya tuh bersih, tidak ada bakteri-bakteri yang berbahaya seperti E. coli dan sebagainya.
Cnn Indonesia, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Kalau jadi kami terima terakhir itu surat suara yang kembali ke kami itu terakhir tanggal 15 Februari.
Kalau Mbak Yuli juga yang pertama kali nyoblos apa gimana?
Nah, itu menurut saya trade off-nya yang menurut saya memang harus dipertimbangkan.
Tapi ini tentu kembali kalau saya melihatnya.
Tetapi di dalam sistem pemerintahan presidensil itu kan sulit untuk membedakan.
Pluit Sakti buka setiap hari mulai
Kang Ujang, kalau kita lihat dari komposisi menteri yang dipakai.
Makanya saya katakan berkali kali tadi di awal bahwa Bang Refli Harun pun protes terkait dengan pernyataan atau keterangan dari para menteri yang dianggap normatif saja.
Sebagai contoh dari negeri saya di Kuala Lumpur untuk keluar di daerah memang sudah dilarang.
Ya, hanya 1 cm. Nah, Dan 1 cm ini udah kuat ya? Udah
Tidak terlalu besar, tapi juga tidak terlalu kecil.
Masih bergantung dengan Zoom nih, Bu.
Aneh ketika saya bersama Presiden Gianni duduk berdua satu meja.

Menyediakan transparansi dan keterbukaan keterbukaan informasi.
Nah, kita lagi bentuk itu di PSSI.
Tapi lu kemarin selama pandemi balik ke Bitung tuh dari kapan tuh?
Persoalan besar dalam tata kelola sepak bola kita, Mbak.
Menurut Direktur Ketahanan Keluarga Lansia dan Rentan BKKBN, Niluh Gede Sukardiasih.

Bahwa tanah ini adalah barang milik negara.
Jadi serunya nari ya itu.
Jadi agenda kami yang pertama di Komisi 9 nanti.
Sekarang banyak banyak pola latihan sih.
Jadi artinya ketika sudah ada satu nama.
Dengan kondisi tadi cakranya yang nggak stabil juga.
Jadi kita monitoring seperti itu.
Services maupun non medis ya.
Seperti ekoenzim, mikroorganik lokal, dan pupuk sampah organik.
Terus kayak wah, cuti war gitu ya.
Proses sebagai eksekutif berarti ya.
pada Minggu malam dan viral keesokan harinya.
Atau nanti ini gue mati, abis beres ini recordnya gue matiin, lu sebutin aja ya, Dok. Ya, nantilah.
Karena ternyata dari segi safety, dari segi harga meskipun lebih murah ya.
Saat berhasil menemukan barang yang dicari, K9 akan terus mencakar koper atau tas tersebut.
Lumayan lama sih, 8 bulan sih udah.
Meskipun saya tidak mempunyai pesan politis.
Sekarang ini Chen, kita kedatangan.
Nah, tapi gue nggak tahan sama ospek Smansa. Jadi gue melarikan diri.
Selamat pagi Pak Sandi, apa kabar Pak?
Apakah itu hanya kepuasan diri?
Kenapa kita mulainya hanya 2 bulan sebelum pementasan?
Terus gue mikir, di Ravena asik ya.
Saya juga, saya maksudnya justru jadinya jadi private jadinya.
Tapi gue tahun 2015 apa? Eh, 2014 gue lupa, gue lupa.
Indonesia dalam perdagangan karbon kredit.
Dan kemudian apakah ini juga menjadi sebuah urgensi?

Saya lebih bilangnya adalah 23 ke bawah.
Gue tahu di sekolah itu ada kayak primadona gitu loh, primadona kakak kelas gitu.
Tapi ini karena mereka itu belanja di sini.
Dari furan, terus kayak gitu juga moisture-nya juga rendah. Oke. Yang pasti ini kalorinya yang sangat tinggi.
Tapi yang namanya buah kita kan nggak pernah tahu ya.
Ita misalnya, warga Ciumbuleuit, Bandung, Jawa Barat ini telah menggunakan popok sekali pakai sejak anak pertamanya lahir.
Kulit pangsitnya dan juga udang yang berada di dalam si hakau ini sendiri.
Nah, apakah itu juga dikurangi di tingkat komunitas Islam Indonesia?
Terus kita mulai latihannya bulan Oktober.
Sayurannya saya punya wortel.
Cara mengendalikan kuda susah-susah gampang.
Kan kalau gudeg di Jogja itu kan identik dengan rasa yang manis.
Apakah memang kenaikan pajak hiburan sudah berlaku, Pak?
Jujur kayak dari kamera dia udah.
Yang nanti tentu kami akan mulai prosesnya sekarang secara lebih ketat.
Serta dapat membahayakan orang lain di lokasi debat.
Karena berhubung dua sih balitanya, ada dua.
Tim profesional mana ya. Jadi kayak ada
Hari ini PAN sangat friendly.
Seorang kalau makan nasi sebakul itu pasti mati.
Dan gua Abo Christian, dan tentunya kita masih tag lewat rumah.
Kemudian kita juga melakukan penyidikan ada asuransi yang ilegal ya.
Nah, ini menggunakan bola mata dan juga tangan untuk pengoperasiannya.
Penyusunan berkas perkara dengan kejaksaan.
Ya, nah, yang tadinya manual sekarang bisa online dari rumah untuk daftar ke rumah sakit.
Mama lu langsung setuju aja atau gimana tuh?
Dan malam itu juga, tepatnya di malam Sabtu ya, Jumat malam selesai acara.
Untuk yang bisa dilakukan oleh anak-anak, digunakan oleh anak-anak di tenda-tenda itu.
Sehingga kami di challenge mungkin nggak pakai material popok bekas walaupun dari industri yang masih bersih.
Penyanyi dangdut sekaligus pemilik bisnis karaoke Inul Daratista mengeluhkan tingginya pajak tersebut.
Ya, warnanya dan ini dibikin secara lebih.
Yang diadakan oleh premiernya.
Ya, Bram ya. Dan kemudian politik ini kan tadi variabel banyak.
Gimana sih peran OJK di kasus tersebut gitu sebagai penyidik tunggal ini?
Dulu namanya ya polisi masuk di situ.
Nah, ini kita supply ke pabrik Konmut Indonesia untuk membuat bahan baku fiber.
Kepekaan terhadap suara hewan bisa dilatih. One man soalnya.
Terus maksudnya tinggal buang gitu kalau pergi-pergian gitu kan, kalau misalnya pakai yang.
Untuk berdonasi, untuk bersedekah.
Betul. Jadi kami ada perwakilannya.
Menunjukkan 1 dari 10 anak adalah perokok.
Bahan yang digunakan apa aja nih komposisinya, Mas?
Di ini Ucol ya berarti? SMA nya Ucol kelas 2?
Bisa dijadikan karya cantik seperti tas, bros, hingga tempat tisu.
Bila indoor, pilihlah ruangan yang banyak pencahayaan, jendela, atau lampu terang.
Baik, ini juga pilpres yang hiruk pikuk dan juga komprehensif data ini yang menjadi salah satu faktor yang harus dipertimbangkan.
Selendra Bakri gitu yang muda-muda ya.
Ternyata dia mempunyai efek mukolitik ya dengan cara dia mengganggu ikatan ion di dalam mukus tadi di dalam.
Atau mungkin seperti Bu Resika katakan tadi.
Supaya setiap orang kemudian.
Iklan rokok ini bahkan tidak mencantumkan bahaya peringatan merokok.
Mas Andre Mamuaya itu juga baik banget ya. Jadi.
Karena ya pelatih itu sebenarnya.
Yang nyaman kepada masyarakat.
Reproduksi laki-laki dan perempuan.
Kemudian tenaga medis ataupun tenda kesehatan kami minta ada ditambah sampai dengan minimal ada 6 titik.
Tentunya Indonesia harus hati-hati.
Nah itu dateng-dateng dengan ada Jaren Crump gimana tuh?
Itulah hari ini setelah kami somasi seperti dibilang oleh Pak Chandra berkali-kali.
Kalau misalnya itu diserahkan kepada millennials yang lebih muda gitu. Baik, baik.
Jadi Ibu merasa bahwasanya pemerintah tidak adil, Bu.
Antara BRI, terus ada Pegadaian juga, ada PNM juga gitu Pak.
Supaya rotinya ini benar-benar.
Setelah lelah berkendara melewati beberapa titik kemacetan,
Kalau misalkan melihat dari latar belakang keluarga Kak Andi Batam ini.
Yang sama. Itu kenapa tadi kita melihatnya itu bukan bagaimana dia marketingnya aja gitu.
Kemudian dari sekian generasi itu manusia mencoba untuk membuat galur yang diinginkan oleh manusia.
Kalau di Indonesia kan sanksinya itu ada hukuman penjara selama 2 bulan atau denda maksimal 500.000 rupiah kalau nggak salah.
Habis gitu beberapa waktu, berapa ya?
Jadi kebocoran data itu bukan dimonopoli oleh Indonesia.
Ketika kemudian di lapangan juga masih sama kondisinya.
PPNS itu adalah penyidik pegawai negeri sipil.
Saat ini Fahri mengoleksi sekitar 3.000 ekor leopard gecko dengan beragam corak warna.
Jadi saya merekrut tim kreatif saya.
Fungsi ketiga, K9 pelacak narkotika.
Nah, dalam konteks itu saya melihat ya ke depan saya meyakini bahwa skema atau format koalisi ya akan terlihat.
Berarti pas angkatan lu itu yang juara DBL, lu tahun berapa sih?
Gue nggak tahu gimana, tapi mereka kayak ngomongnya tuh udah seolah-olah gue udah masuk di 12 nama itu gitu.
Mengamati atau bahkan ada aksi membersihkan sekitar sungai.
Freddy Bangun, Bandung, Jawa Barat.
Iya, karena Ukraina kemarin sama Rusia.
Merujuk kepada rumah sakit yang telah menerapkan.
Berapa banyak petugas medis yang harus ditempatkan, ambulans, tenda, dan lain sebagainya.
Baik, sajikan sate beralaskan kertas dan daun pisang yang dibentuk menjadi pincuk.
Jangan ngaku aja enggak, lalu berusaha menyangkal.
Jadi kalau pos itu kami lebih unik ya.
Gue waktu itu, aduh itu malunya setengah mati sih itu.
Badan POM justru terkesan menyerahkan persoalan keamanan obat kepada pihak industri.
Jumlah pengunjung yang dalam surat permohonan itu, perbedaan antara kepolisian.
Gak usah dilapor-laporin, kecuali hoax itu menyangkut masalah yang mendebarkan.
Dapat info ada undangan dari presiden ini dapatnya dari mana?
Bukan diukur berdasarkan elektabilitasnya.
Seperti iritasi mata atau iritasi kulit akibat partikel dan gas dalam udara yang mengandung polusi.
Ada tiga jenis kopi yang dijual, yakni Arabica dengan harga 200.000 per kilogram,
Iya, artinya kalau saya misalnya saya nih masuk ke dalam KJRI.
Begitu pula dengan speakernya yang oke banget.
Infrastrukturnya saja, tapi juga proses bisnisnya itu.
Menurut ahli zoologi dari Badan Riset dan Inovasi Nasional atau BRIN, Amir Hamidi,
Mereka bisa juga membuat keputusan yang salah gitu.
Soalnya gue baca di beberapa media kayaknya lu belum pernah nyeritain.
Dan untuk rata-rata tahunan di Indonesia baku mutunya 15 mikrogram per meter kubik.
Mantap. Ini boleh. Ini boleh.
Pendapatannya turun nggak dari menerapkan non kelas?
Tak aneh karena setiap induk bisa menghasilkan telur hingga belasan butir.
Apakah memang dalam rancangannya sudah mendengarkan masukan para pelaku usaha hiburan?
Ya kak, berarti di Atmajaya itu kakak beasiswa dari Atmanya atau dibayarin Aspak tuh kak?
Padahal juga belum tentu partai mencalonkan gitu loh.
Tiga orang itu di antaranya satu supir ambulan dan dua tenaga medis ataupun perawat.
Menerapkan model kelas universal itu.
Berarti ya berarti Coach Matt itu bukan sekedar pelatih di UPH dong?
Terus kan gue pertama nggak ada, maksudnya nggak ada basic apa-apa gitu kan.
Saling mendukung gitu, sehingga data kita juga bisa menjadi satu dapat dikelola dengan baik oleh Kominfo, BSSN dan lembaga-lembaga negara yang.
Lagi anget-anget, jadi bagian rotinya ada yang crispy.
Nah, itulah kenapa kemarin PNM Mekar kita gabungkan ke BRI Ultramikro.
Jadi pertanyaan dari mereka justru, loh, Bu Atalia bukannya mau jadi wali kota gitu.
Nah, tentunya ini yang menjadi tanggung jawab kita ya.
Baik, menarik di sini ada asas hukum dan juga keadilan yang harus dipenuhi oleh MK di putusannya nanti ya.
Presiden Joko Widodo juga angkat bicara mengenai rencana kenaikan harga tiket masuk ke Pulau Komodo.
Kami bisa mengerti apakah itulah sebabnya maka untuk kali ini Indonesia Festival itu hanya dilaksanakan dalam 2 hari itu, Bu.
Kalau nilai pembeliannya lebih tinggi, katakanlah sekian kali lipat dari membeli KRL impor bekas.
Rencananya Arbi bakal menjalani latihan intensif di sirkuit Mandalika Lombok, Nusa Tenggara Barat untuk menghadapi balapan selanjutnya.
Tahun 96 kakak masuk ya berarti ya? Iya,
Itu apa sekolah SMP lu ya berarti ya? SMP lu ya?
Kita pelatihan itu kita dikasih tahu tentang formulir-formulir apa yang akan kita pakai nanti saat di penghitungan.
Dan kalau mau mendengarkan konten podcast lainnya, bisa langsung ke Spotify, Apple Podcast, Google Podcast, dan Noice.
Bisa lebih dari 10 juta bayi setiap tahunnya.
Sehingga dapat membantu program elektrifikasi pemerintah lainnya.
Harus mundur bertarung lagi yang belum tentu.
Ya, untuk tahu nomor hotline-nya ada di Instagram.
Nah itu gimana tuh, ditawarin beasiswa kah atau gimana pas SMP?
Maksudnya lebih melihat ke pelosok-pelosok daerah tertentu.
Pengolahan sampah popok sekali pakai oleh bank sampah ini menghasilkan tiga material yang bisa dimanfaatkan ulang.
Ini kan pendapatan BPJS bisa jadi
Nah, maka dibilang Asia Timur ini ya sangat-sangat rawan gitu.
Tapi dia tetap bisa mencium itu.
Pak, AFC akhirnya sudah menjatuhkan.
Kan database-nya jadi tambah besar.
Dan satu lagi, kalau ada kopi kayaknya tidak lengkap kalau tanpa temannya ya.
Publik dihebohkan dengan cuitan para fans Coldplay di media sosial.
Dan juga garam untuk sedikit rasanya aja.
Sementara dari semenjak, sebetulnya sudah dari semenjak beberapa tahun yang lalu.
Teknisnya, mobil Incar akan berkeliling merekam otomatis berbagai bentuk pelanggaran.
Alumni SMA 3 tuh masih bagus-bagus terus ya, Cen.
Nah, kalau dia biasa selama ini di kelas 1 hanya satu orang.
Diizinkan menggunakan tanah dan membangun hotel.
Dari organisasi Ika Wirya.
Garuda tuh suruh pilih Aspak tuh.
Mereka sebut sebagai biaya ilegal, biaya siluman.
Tapi sudah masuk dalam era KJRI gitu.
Dan juga pasangan calon untuk mematuhi tata tertib yang sudah kita sepakati bersama.
Udah cocok belum Kak menurut Kak Cio leader mereka saat ini?
Tapi cuma taunya ramah lingkungan aja.
Itu memang sangat menarik sih pertanyaannya.
Lalu bagaimana kita mengartikulasikan keseriusan MK saat ini?
Itu at least harus tinggal satu tahun.
tanggal lima belas agustus tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Berikut ulasannya untuk Anda yang kami kutip dari laman CNN atau bersumber dari CNN Atlanta.
Ditambahin obat kuku itu sendiri fungsinya untuk apa, Bang?
Makanya menteri itu kan mewakili apa yang sebenarnya dilakukan oleh Pak Presiden atau pemerintah.
Sementara Korea Selatan bersama Amerika Serikat dan Jepang.
Terkait tadi yang disampaikan mengenai.
Jadi kalau ada tindak pidana di seluruh Indonesia.
Kalau 40% ini dirasa berat, yang paling rendah.
Saya akan datang dengan teman-teman orang bule.
Nah, kalau misalnya mereka masuk area KJRI ini udah jam 7 lewat gitu.
Apa namanya, menghargai sebagai kepala negara.
Ya, selamat pagi Dea. Periode pelaporan surat pemberitahuan atau SPT akan berakhir sebentar lagi di tanggal 31 Maret 2020.
Mungkin waktunya yang nggak ada gitu, kesibukan itu, Mbak.
Nah, program sosialisasi dan edukasi ini selama
Taburkan kuning telur di atasnya.
Jadi kalau dari sisi masyarakat Indonesia.
Supporter sepak bola hanya bisa menyaksikan tim kebanggaannya berlaga dari layar kaca televisi.
Berarti gue setuju harus dirubah.
Kita lihat di sini bahwa di dalam persidangan hari Jumat itu sesuai dengan kesepakatan bahwa yang dapat mengajukan pertanyaan itu adalah hakim.
Ya, tapi sebelum itu kita tetap masih di rumah Chen.
Tapi mereka lebih memilih kerja kantoran.
Yang kedua itu ada hakau namanya.
Seberapa sih. Jadi untuk sekarang ini.
Tetapi balik lagi kalau ditanya kepentingan dari Golkar.
Kasus-kasus yang melibatkan penegakan hukum.
Dalam satu kali penjualan bisa menghasilkan nominal rata-rata Rp700.000.
Kalau ini semua bisa dilakukan pendampingan dengan sebaik baiknya.
Berarti itu Kak Cio sendiri di Satya Wacana ngambil.
Gue bisa masuk penjara, kita bisa rugi besar nih, didenda.
Ya, ini kemarin BTW ngerayain Paskah gimana nih, Kak?
Tidak ada lagi kelas 1, tidak ada lagi kelas 2, tidak ada lagi kelas
Maksudnya belum ditemukan gimana caranya. Win-win solution.
peristiwa miss drafts seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan ini terjadi
Partai Merah gitu ya, Partai People Power Party ini selalu mengedepankan nilai-nilai konservatif dan keras.
Cakra ini apabila tidak seimbang akan mempengaruhi emosi.
Mereka ya taat sekali, mereka takut dengan perintah atau instruksi dari pemerintah pusat.
Karena di situ ada pencerahan tentang akal sehat.
Demikian tadi obrolan bareng Bang Mirza, Deputi Head KIC untuk Kurious Katadata.
Meski rasanya lebih enak, Sani mengaku masak dengan langseng membutuhkan waktu yang lebih lama. Baksonya panas. Emaknya lupa deh.
Iya, dulu SMA Ucol. Cuman dulu anak-anak Ucol nggak boleh sama gurunya panggil Ucol, harus UPH College.
Nah, itu yang menurut saya perlu diantisipasi dalam pengelolaan.
Hanya diperbolehkan mengantar ke area debat.
Padahal sebetulnya banyak hal yang bisa kita pakai untuk jadi parameter tuh.
Bansos itu hanya merupakan salah satu dalil saja di antara dalil yang lainnya.
Orang lain, partai lain tuh masih berbicara.
Harapan kita masing-masing menjalankan tugasnya dengan baik.
Dan saya Mayfri Syari pamit undur diri.
Nah, oleh karena itu pertanyaan selanjutnya itu adalah bagaimana sebetulnya dengan dalil-dalil yang lainnya.
Jadi benar-benar kangen sama yang namanya rutinitas menjadi anchor Good Morning.
Bu, ini kalau Ibu datang ini kalau saya tanya udah datang dari jam berapa?
Daerah itu adalah salah satu daerah juga.
Data yang kami miliki misalnya, ini data juga yang sudah disampaikan kemarin.
Atau situs di mana wajib pajak melaporkan SPT mereka akan down.
Antara apa yang berlangsung hari ini.
Masalah pada paru dan pernafasan seperti infeksi saluran paru akut.
Sama sebelumnya Coach Boise ya kalau nggak salah saya.
Nelfon saya.
Kewenangan penyidik ini sudah ada sebenarnya di OJK.
MK memang atau hakim-hakim itu memang bisa membatasi jumlah saksi.
Ya kan gue mulai basket juga dari sekolah kan, jadi.
Dan tentu saja pembangunan ini harus berorientasi kepada SDM atau manusia.
Dan bagaimana yang dengan satu daerah dua nama?
Ya, kalau untuk BI20 saya kira memang kehadiran tokoh-tokoh dunia melegitimasi ya, katakanlah isu-isu global yang penting untuk satu tahun mendatang.
Ya itu balik lagi sih menurut saya, balik lagi mesti.
Ini benar-benar sebuah hal yang menurut saya pembangunan karakter.
Problem dari bangsa kita ini kan database.
Di masa PKP ataupun MCO ini, maka sudah diberikan status sebagai haram.
Misalnya, banyak rekan kerja atau teman kuliah yang hobi menunda pekerjaan atau tugas.
Itu sekarang berarti lagi di apartemen atau gimana nih?
Dan artinya dia menjadi peserta KRIS non kelas.
Ini kalian jadi anggota KPPS LN nih ya, baik yang di TPS mau yang di pos.
Tips keempat, menentukan tema foto agar setiap ekspresi bisa seragam.
Yang memang konsepnya meningkatkan mutu layanan.
Ini sudah sangat-sangat jelas lagi dengan perbedaan surat permohonan yang diajukan kepada kami dan beberapa instansi lainnya.
Nah, kalau ini sebenarnya tarian asli tortor itu dari.
Gas biometan memanfaatkan limbah cair minyak kelapa sawit POME atau palm oil.
Pelaku kejahatan masih bisa mengakses data pribadi calon korban.
Itu juga yang menyebabkan saya mengambil risiko untuk masuk di dalam semua perdebatan itu.
Betul, kita tahun ini kita akan ada lebih banyak lagi stall makanan.
Di Kelurahan Ancol juga terdapat sejumlah permukiman warga.
Bahwa Presiden Jokowi akan menggelar open house ataupun sambang gria.
Awal langkah awal dari segalanya atau nggak tahu dulu bahwa oh bener nih, gua salah nih.
Nah, setelah itu baru kita jemur, udah kering, kita sambung-sambungkan dan kita bikin pot.
Baru dia bisa mengambil tempat dan teman-teman bisa melewati.
Tim kampanye pasangan calon menempatkan petugas.
Tipe rumah sakit yang dimiliki oleh masing-masing rumah sakit.
Yang memang untuk pasien umum.
Namun pelanggar akan menerima surat konfirmasi tilang elektronik mengikuti alamat dari plat kendaraan.
Jadi Indobilco nggak pernah beli tanah, Indobilco nggak pernah melakukan pembebasan tanah.
Ini yang merupakan paduan dari brownies dengan churros dalam balutan bentuk kayak jalangkung ya.
Ini proses untuk melengkapi tenda-tenda pengungsian masih terus berjalan.

Jadi semua hal yang saya rasakan.
Salah satu kedai di kawasan Cikutra, Bandung ini mencoba berinovasi dengan memadukan ketan hitam dengan aneka topping.
Kalau ada misalkan ada mungkin kalau oh ini attitude-nya jelek, terus apa nilainya jelek, gak pernah datang ikut latihan.
Tilang elektronik memang sudah populer ya.
Kang Emil mencalonkan diri Jakarta, betul ya, karena baru pertama kali.
Pengelola data seperti Telkom dan PLN paling dapat malu doang.
Kami dihantam pandemi COVID-19 yang luar biasa dampaknya menurunkan.
Yang menggunakan dari baik itu satelit Telkom, kemudian dari Palapa, dari Berisat dan sebagainya.
Itu memang sebenarnya sejak bulan Juli itu sudah terasa sekali bahwa.
Tapi sebenarnya kan itu tidak menjamin bahwa lu bakal DBL All Star back to back kan sebenarnya ya.
Ya itu challenge juga buat saya, maksudnya waduh.
Dengan angka yang ditetapkan itu.
Kan kalau sama Hafiz kan lu udah kenal tuh.
Yang paling menderita dari kebocoran data itu adalah pemilik data.
Wisnu Suardaya bersama komunitas Jurik Runtah yang digagasnya menjadi saksi bahwa.
Itu emang kalau sekolah lu itu emang mayoritasnya emang apa di.
Kemudian tersebar, internetnya bisa cepat.
Dengan total di sana tercantum.
Tak berarti hewan-hewan itu sedang berbicara.
Karena ini memang topik yang sangat berat.
Lantas bagaimana pemerintah menanggapi keluhan dan protes ini?
Sepertinya hal itu kurang bijak untuk dilakukan pada saat seperti ini.
Jadi kalau hari ini ya mungkin banyak pihak nanya, kok pertandingan liga tidak ada penonton tamu?
Dengan baik sampai Lebaran nanti, walaupun tidak pulang, tidak bisa keluar ke mana-mana.
Berarti teman-teman Satya Wacana juga udah siap-siap nih, udah ancang-ancang kayak yang udah mau lulus, udah ancang-ancang ya.
Sehingga 4 dengan kriteria 12 itu.
Sehingga mereka menjadi manusia yang lengkap.
Amin, amin. Thank you Vincent yang datang dan pergi.
Dan apa yang kita saksikan sudah seperti itu.
Jadi dari seribuan nama yang dari tahap pertama sampai terakhir kemarin yang ketiga itu.
Tidak ada yang sangat erat persahabatan pertemanannya.
Gunawan Muhammad dan kampus-kampus.
Kita ingat pada tahun 2017 ada di Istana Kepresidenan Bogor.
Kita melihat kalau yang diimpor adalah KRL baru, pasti bagus dari sisi kualitas.
Dan itu mesti masuk di dalam jiwa insan Indonesia.
Cara ngangkatnya benar apa enggak gitu kan.
Juan. Loren. Terus sama siapa lagi sih? Siapa lagi ya? Kayaknya main IBL itu doang deh.
Malaysia ini jadi juara pertama.
Yang cedera, cacat seumur hidup dan lain sebagainya.
Meskipun berbagai mitos terbukti melalui penelitian awal, namun tetap lebih dianjurkan mengonsumsi obat batuk yang terbukti secara klinis.
Selamat pagi, Mbak Dea dan Mas Iqbal.
Andro itu. Nah, jadi dulu memang liat perjuangannya sih gimana dulu bisa jadi dominan banget.
Dan energi baru terbarukan ini sudah dimanfaatkan oleh ratusan kepala keluarga.
Hansen mengatakan paparan promosi rokok tersebut membuatnya penasaran untuk mencoba.
Poster-poster itu cemerlang karena bukan didanai dari uang dari Jakarta.
Gawai ini mulai diperkenalkan pertama kali di Worldwide Developer Conference tahun 2023 lalu.
Ini cuman istilahnya tuh mereka kirim ulos ini hanya sebagai apa ya?
Yakni dari Rp10.000 hingga Rp30.000.
Hampir 90% itu ada di daerah.
Tapi bagi yang sedang diet karbohidrat, Anda bisa mencoba menikmatinya dengan cara lain.
Pertama adalah biayanya atau nilai pembeliannya pasti lebih tinggi.
Saya akan tunjukkan kepada Anda, ini adalah titik-titik yang berwarna hitam, ini adalah titik-titik pengungsian.
Bahwa Indobuildco itu memiliki hak atas tanah berdasarkan apa?
Mestinya idealnya adalah food stylist yang berjiwa konten kreator. Gitu.
Kalian dari latihan menjadi anggota TPS.
Menghilangkan hampir setengah kesejahteraan kami para pekerja buruh.
Kalau yang dihasilkan oleh petani turun atau kurang.
Kita membuat suatu skema rantai distribusinya itu biayanya adalah sekitar.
Kita lebih sejuk, lebih nyaman lah sih.
Bisa tinggal lepas dari keluarga gitu kan, maksudnya bisa nggak gitu.
Kita bergeser untuk Jawa Timur.
Yang berniat membeli tiket konser musik idola mereka menggunakan pinjaman online.
Itu cepat sekali masyarakatnya saling bahu-membahu untuk saling membantu.
Dan yang tidak saya duga adalah.
Dari La Trobe Street itu bisa dilihat di website kami, keterangan lebih lanjutnya.
Adalah biaya-biaya yang mereka keluarkan.
Anggarannya dipakai untuk pembenahan transportasi atau misal pendidikan.
Nah, ini juga disuarakan oleh UN Women Goodwill Ambassador Anne Hathaway.
Malah gak dapet gelar juara ya kak ya di PJ kan? Emang.
Dan jika surat suara masih tersedia.
Jadi kalau disuruh jujur aja nggak mau, ngaku aja nggak mau, gimana kita bisa berubah gitu loh.
Dan itu sih sangat membantu dengan kami sebagai KPPSLN.
Yang tentunya targetnya di tahun 2024 ini 4,5.
Di tempat ini nantinya pengguna LRT bisa berpindah moda menggunakan bus Transjakarta ataupun menggunakan KRL yang ada di Stasiun Cawang.
Dan juga bisa dilakukan dengan biaya ataupun capex yang lebih efisien.
Memastikan setiap pedagang menjual minyak goreng curah.
Terus main, tapi kalah sih, tapi lumayan seru pertandingannya karena saling kejar-kejaran.
Pada hari ini polisi juga menerjunkan sebanyak 100 personel.
Jadi RW 17 itu bisa dikatakan zero waste karena sampahnya tidak ada.
Itu emang Batam tuh daerahnya.
Dari Jakarta Menariknya luar biasa, dalam arti juga dukungannya juga luar biasa.
Apakah sekarang kita dengan tuan rumah U17?
Yang dulu itu cenderung ke tindak pidana umum.
Itu berarti keluarga ikut pindah juga ke Jakarta atau enggak, Kak?
Memang ada beberapa kendala terutama dari sisi produksi.
Contohnya ini nih Mbak, tidak menggunakan helm.
RT secara bergiliran dari hasil panen kami ini.
Sama omongan-omongan senior-seniornya. Terus.
Pertama sudah pasti nilainya akan lebih mahal.
Kementerian Pertahanan Negara ini kembali kepada negara.
Itu kita ada harganya.
Ada 2.000 atau 3.000 lebih rumah sakit di seluruh Indonesia.
Juga telah menolak gugatan Ponco Sutowo selaku pengelola Hotel Sultan.
Grup Aspak, Aspak itu.
Keterbatasan finansial itu terutama kalau KCI.
Ya bisa kontribusi lah.
Itu hanya untuk orang pribadi.
Berlalu lintas menyelamatkan anak bangsa.
Yang kali ini akan dilaksanakan pada tanggal 6 dan tanggal.
Resiko, dan karena masing-masing akan punya credit scoring yang berbeda.
Belanja alutsista yang berasal dari pinjaman luar negeri ini dianggap tidak lazim.
Yang sekarang ada Hotel Sultan dan Residence ini.
Kayak gimana ya, gak ketebak gitu.
Nah, saya kalau di bahasa Indonesia kan seseram-seramnya hantu.
Nah, ini kami akan menegaskan ini.
Nah, mulai dari situ tuh gue mulai kayak, ya udahlah, gue bisa nih, gue coba deh gitu.
Pertanyaan pertama udah susah banget ya.
Artinya satu dari atau mendekati 25% tuh. Satu.
Berantem sampai keluar dari WA group sama keluarga gitu. Itu.
Thomas Cup menang, kemudian Uber Cup menang.
Dan China mengklaim perairan Natuna masuk dalam Nine Dash Line China.
Nah, ini dari bentuk dari penggunaan biogas tanpa menggunakan LPG.
Aku juga ada momen-momen kayak gitu kan.
Nominasi 10 besar. Nah, ini yang bisa memacu tidak hanya insan jurnalis namun juga
Yang disinyalir menjadi tempat barang haram ini berada.
Selain merupakan anugerah, menjadi animal communicator ternyata bisa dilakukan siapa saja.
Ya udah di kos kosan aja, udah di kos kosan aja. Udah denger kan kos kosan Setiabudi.
Nah, khususnya di beberapa kasus gini ya yang udah ditanganin OJK nih.
Sekiranya ada unsur pasal lain yang.
Karena baby call mengandung asam folat yang perannya baik untuk pematangan sel ovum.
Tidak hanya gonggongannya yang begitu lantang, gigitannya juga sangat kuat hingga mampu menjatuhkan orang dewasa.
Di mana ketika tim kita dikirim ke sebuah negara.
Banyak yang percaya Mario loh untuk tembak last shot.
Bermimpi untuk bermain di Amerika.
Bukan hanya itu, seorang animal communicator wajib memiliki rasa cinta yang besar terhadap hewan.
Di Jakarta, Bali, Bandung, dan Depok. Jadi bukan hanya Bali.
Rumusan para panelis oleh koordinator panelis kepada Ketua Komisi Pemilihan Umum. Kami persilakan Ketua Komisi Pemilihan Umum, Bapak Hasyim.
Gitu. Jadi secara nggak langsung dia bantuin, udah dibantuin ya udah masuk SMA 3. Jadi akhirnya langsung berangkat itu.
Jadi para pendengar sekalian, jangan lupa bagi kalian yang eligible ya, atau yang bisa gunakanlah hak pilih kalian, khususnya buat di Melbourne dan mungkin seluruh Australia ya, Eligible, ya. karena di Melbourne, di Kepepelan.
Giling kacang tanah yang sudah digoreng.
Salam sehat ya, rekan-rekan wartawan media.
Cuman sampai sekarang juga nggak ada kabar sih. Cuman kemarin kadang-kadang suka main ke Salatiga gitu.
Legenda tunggal putri Indonesia.
Dan dapat kami pastikan secara jelas dan tegas bahwa Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2020.
Yang diperkirakan bisa memakan waktu 15 hingga 20 menit dengan berjalan kaki.
Ya, mengingat sepertinya pemerintah masih akan menggunakan Inka juga untuk memenuhi kebutuhan dalam negeri.
Yaitu kita mencoba mengatur dari sisi ventilasi, pencahayaan.
Terus gue SMP kelas berapa ya?
Sekarang turis semuanya memilih Thailand, apalagi turis Australia.
Ya, upaya mengatasi bagi negara-negara yang kesulitan dalam.
Ini kita udah mau season 3 nih, Chen.
Oke, Kak Cio, thank you banget waktunya ya Kak Cio ya.
Karena tubuh kita beda-beda, jadi yang paling penting adalah tahu dulu tubuh kita.
Dari Balikpapan ini sebenarnya mereka berasal dari grup choir dari salah satu gereja di Balikpapan.
Yang lebih mengerti, lebih mudah beradaptasi dengan pengelolaan data, ini adalah milenials dan yang lebih muda. Baik.
Enggak sih, gue pas SD cuman ya biasa lah kayak main bola, main-main ya cuman seneng-seneng doang. Hmm. Hmm.
Karena kan lebih banyak mangku apa ya, mungkin bisa dibilang ya bola tuh olahraga paling inilah ya.
Setelah mendengar dongeng, pengunjung akan merasakan berpetualang di ruang interaktif.
Siapa tahu retrofit itu biayanya bisa jadi lebih mahal.
Cost-nya kalau dalam riset ini jelas masih akan tinggi ya. Cuman kita memang akan melakukan riset kembali untuk manufaktur.
Itu pendaftaran juga punya kantong kok gitu.
Normatif artinya berdasarkan pada mekanisme dan aturan aturan yang ada di kementerian itu.
Kalau teman-teman lihat ada grafik-grafik baru tuh karena ya kita udah mulai season yang baru ya, Bo ya.
Yang sebelum ini ada hukuman 6 bulan penjara dan sanksi sebesar 1.000 ringgit atau sekitar 3,4 juta rupiah.
Tapi kalau dia dikomando sama tuannya, dia akan nurut.
Kementerian Keuangan tengah menjadi sorotan publik saat ini lantaran beberapa pegawainya nampak suka memamerkan gaya hidup mewah.
Nah, sekarang misalkan Yang Mulia Hakim Arief Hidayat mengatakan bahwa presiden tidak akan dipanggil.
Atau sudah ada yang menyodorkan KTM?
Ini pokoknya rasanya ada gurihnya gitu ya.
Tapi diharapkan diurus secepatnya.
Saya juga tidak malu ya menyatakan kalau yang namanya olahraga di Indonesia itu.
Tadi saya bilang bahwa dunia ke depan itu.
Larangan ini merupakan aturan dari Puro Mangkunegaran.
Tapi menurut Abang itu hal yang apa ya?
Kita semua pasti percayalah dengan satu suara.
Oh, ternyata kampus UPH kayak gini lah.
Dulu memang di sini ada pembuangan liar ya.
Tapi untuk misalnya kita bikin rally.
Kita belajar dari festival yang terjadi pada akhir pekan kemarin, Pak Komarudin.
Ataupun delegasi Indonesia menyampaikan.
Dengan pertimbangan bahwa di luar ada panggung, termasuk juga di dalam.
Buat sekarang. Aku juga nggak bisa cari pendapatan kan.
Dan itu akan kita segera atasi.
Karena diakui bahwa akhir-akhir ini banyak penggilingan padi yang tidak mampu memproduksi beras.
Pertama Gubernur Jenderal itu membangun villa di daerah Ancol.
Silakan masyarakat yang akan melaksanakan kegiatan ataupun event organizer yang akan mengajukan sebuah kegiatan.
Mengingat dengan jumlah dan pengaruh ya.
Pengelolaan sampah popok perlu dilakukan dari hulu ke hilir, melibatkan produsen, konsumen, masyarakat, industri, dan pemerintah.
Karena proses mendatangkan KRL baru tentu saja juga akan jauh lebih panjang daripada mendatangkan KRL bekas yang memang selama ini KCI sudah memiliki kerjasama dengan.
Seharian dari jam 9 pagi sampai jam 5 sore.
Mereka akan sangat fokus dengan memperhatikan itu.
Kita sudah bersama dengan Ketua Umum PSSI,
Ini Chan, sebelum ngomongin karir basket, kita penasaran dulu Chan.
Masih sebenarnya jauh begitu tertinggal daripada kemudian hacker-hacker yang tidak bertanggung jawab ini, Pak Alfons?
Bahwa sudah waktunya Hotel Sultan yang berdiri di 1 Gelora.
Di dalam undang-undang dan tindak pidana ada di sana.
Dan tahun ini kita ambil tarian tortor.
Selain itu, ada Filipina yang menutup penerbangan dari Indonesia.
Dessert ketan hitam kekinian ini banyak disukai pencinta kuliner.
Terkait pengosongan lahan Hotel Sultan.
Ini yang pertama adalah memastikan bahwa mencegah situasi yang lebih buruk dihadapi oleh para pengungsi.
Kehadiran satwa cerdas sahabat manusia ini jelas akan memperkuat skuad kepolisian.
Banyak kok kalau nggak salah yang balik ke Bali itu yang cewek-cewek juga kan kalau nggak salah balik semua itu.
Seiring berjalannya waktu sudah keenakan.
Setara dengan kapasitas pembangkitan 20 MW.
Dari SMA, udah pindah KTP dan lain-lain.
Kategori TV didapatkan produser lapangan Satrio Adi dan fotojurnalis Ricky Maulana dengan karyanya.
Ke masyarakat ternyata dia berbuat itu di luar.
Jadi senang sekali melihatnya gemes.
Sisi, Mas Yuda, satu sisi pemerintah berani tuh naikin gaji PNS, TNI, Polri 8% kalau nggak salah.
Dari PP Perbasi sama BTN. Oke.
Nah, ini adalah tantangan yang ke depan.
Artinya mereka bisa senantiasa mampir kemari, namun jika tujuan negaranya nanti terdaftar di boarding pass.
Kelas 1, kelas 2, kelas 3 diabdikan semuanya untuk peserta JKN.
Masuk ke Satya Wacana kenapa? S2?
Jadi kalau dalam istilah istilah CITES itu masih captive breeding.
Naik 3% dan mungkin kursinya kira-kira 17 sampai 20 kursi kami naik gitu.
Menjual dirinya mereka ke
Namun ternyata penataan makanan Emilia tak serta-merta memenuhi komposisi.
Sehingga dalam jumlah waktu yang cukup panjang.
Dan hal ini akhirnya dianggap mengancam Korea Selatan serta keamanan kawasan.
Apakah ada hal yang masih mengganjal dari kita?
Dengan demikian kita bisa reduksi limbahnya 90%, lebih aman air limbahnya nanti untuk dipakai.
Emang ada yang lain selain pemilihan tetap?
Dikedepankan begitu, dan dalam wawancara dengan pelatih Arema beberapa waktu lalu.

Pada 2045 mendatang, proyeksi jumlah lansia bahkan diprediksi mencapai 20% dari jumlah penduduk. 7 dimensi lansia tangguh namanya ada.
Cuma gampang ini juga sih.
Bakal nembak last shot.
Dari 110 yang sudah selesai kita lakukan sejak tahun 2016 ya.
Cara kerja karbon kredit adalah perusahaan yang berhasil menurunkan emisi gas rumah kaca pada sebuah proyek.
Dan saya lihat ini memang ukuran besarnya ini kata.
Kan kalau misalnya si Armando kan di Papua kan orangnya dasarnya udah tinggi tinggi tuh.
Ngolah pikiran kita berapa sih besaran yang dirasakan oleh dunia usaha itu wajar.
Notabene infrastrukturnya rumah sakitnya sudah siap.
Jangan kita saling dibentur-benturkan.
Salah satu hidangan yang paling populer di food court Pluit Sakti adalah Cicongfan.
Untuk pelayanan kelas rawat inap standar.
Terus udangnya kenapa kita pakai? Karena memang kan jarang ya udang ya di luaran pasaran ini kan jarang ada soto udang.
Artinya ada kombinasi antara kaderisasi yang dilakukan.
Baik via darat, laut, maupun udara selama mereka berstatus akan menuju negara yang bersangkutan di saya sebutkan tadi, India ataupun South Africa.
Menjadi penyidik pegawai negeri sipil yang memang semuanya ini adalah ex penyidik KPK.
Picek mata mung biyen susah mlayu. Ganteng, review saldonya dong. Picek mata.
Apakah dulu saya menangkap ya kan koruptor di Asabri, di Jiwasraya?
Namun yang paling banyak adalah sate jandonya loh.
HPL 1 Gelora adalah barang milik negara.
24. Oh, sama kayak si Hafiz dong ya.
Nah, supportnya itu baik berupa KCI dalam hal untuk pengadaan modal.
Di lapangan tuh dia push orangnya sampai bener-bener orangnya tuh bete, sampai kesel, ya gitu.
Kebudayaan, teknologi informasi, kesejahteraan sosial, dan inklusi, Anggi. Ya, benar sekali, Andro.
Terus karena apa, rambutku tuh warnanya kan pirang.
Itu perasaan di final nervous gimana, Kak?
Tadi malam misalnya kami cek dengan Bu Menteri di beberapa titik.
Ya itu yang namanya ibu kota pikiran.
Bukan pada ranah Menko, Pak Muhajir, kemudian juga Pak Erlangga, kemudian Bu Sri Mulyani dan Bu Risma Harini.
Oh, kayaknya si Coach Agung sih tahun sebelumnya deh, seinget gue lupa deh.
Dulu kan Merpati di Bali agak terkenal banget kan.
Oleh karena itu saya sih meyakini ya.
Kita ngobrolnya di Indonesia.
Maksudnya saya maunya di tim ini jadi profesional aja.
Beberapa pengunjung histeris ketakutan.
Lu juara terus kan ya. Tidak menjamin ya.
Ini adalah satu contoh dari sekian banyak spanduk rokok yang terpajang di toko-toko kelontong di Indonesia.
Ini salah satu rekomendasi.
Basketnya bagus kan, tapi karena mungkin karena itu kali.
Terakhir ini bagi Anda yang ingin berwisata ke Eropa.
Nah, ini ada namanya ya. Ini buat plafon. Kalau
Misal data yang saya dapat dari Korea Herald itu 60% pemuda dan pemudi di Korea Selatan.
Ternyata makin dilawan, anjingnya semakin beringas.
Namun peningkatan tersebut tidak bisa dipastikan karena untuk pembelian tiket konser Coldplay.
Untuk menghasilkan prestasi yang juga optimal dalam tim olahraga tersebut.
Kemudian ada rasa sesak.
Ngikutin karirnya mereka gitu. Jadi
Kalau sebelum nari itu saya agak jarang bergaul.
Coba lagi lah ya, yang penting jangan menyerah.
Ya, saya pikir pembelian yang paling logis kalau selama ini KRL itu belinya dari Jepang.
Ya, jadi sebenarnya kadarnya Bang ya, sebenarnya.
Itu menganggap kalau misal Korea Utara ini bergabung.
Yang kedua, duka cita kita yang mendalam kepada semua korban.
Ini ada warung pojok Bayuni yang berjualan sejak tahun 2000.
Sangat memang sudah dipersiapkan ya untuk tidak merugikan apa namanya pihak pemerintah.
Banyak PPOP tuh. Iya, lebih. Iya.
Bahwa rakyat Iran tentu berduka dengan kejadian ini.
Ini terakhir nih, Chen. Statement ketiga.
Tapi alasan DBL kalau nggak ada lu di band tuh maksudnya.
Saya sudah diskusi tadi sesama Exco untuk mulai memetakan hukuman apa ke Thailand, hukuman apa ke Indonesia.
Ada prosesnya, ada gitu.
Sehingga harga terjadi persaingan harga.
Jadi senang bisa pulang ke rumah. Tapi ternyata di rumah jatuhnya mendem gitu loh.
Untuk memastikan setiap elemen dalam riasan.
Tadi kan Abang kayaknya kalau Ganjar tuh kayaknya nggak ada positifnya gitu.
Sesaat lagi kita akan masuk ke segmen.
Terakhir dibantah nih sama Pak Iwan Bule.
Begitu. Artinya dari untuk material arsitektur ini bahan yang digunakan apa aja nih komposisinya, Mas? Ya.
Hadi Suyitno salah satunya.
Jadi tidak mungkin kan kalau pemerintah juga ingin melakukan pengadaan.
Itu zaman itu tuh VO2 max kita tuh.
Dan matematik, kimia, biologi, dan fisika.
Nah, fenomena-fenomena diskriminasi itulah yang memang
Kan abang bilang nanti mungkin mereka bisa kelihatan prestasinya kalau udah ada cawapres.
Menyapa hewan dengan tenang merupakan kunci.
Jadi saya pun belum bisa mendiskusikan kembali.
Dukungan mereka sama pada klub tertentu yang mereka dukung.
Ataupun syarat yang ditetapkan oleh istana.
Walaupun tidak signifikan seperti ayam negeri.
Ketika kita membayangkan puluhan ribu orang kemudian berdesakan sehingga mengakibatkan pingsan.
Kalau lu nggak mau ke Jakarta, kita yang ke Bali buat ngobrol sama lu digituin.
Kalau pengaturan skor di lapangan.
Salah satunya dalam pengembangan geotermal atau panas bumi, didukung kemampuan Pertamina dalam mengeksplorasi minyak selama ini.
Sebelum saya pesen, ini kenapa namanya kok Mbak Pirang? Apa ada keturunan dari Eropa?
Saya nggak pernah bayar uang sekolah lagi tuh. Jadi subsidi silang, subsidi silang.
Sehingga penggilingan padi kita tidak berlama-lama untuk.
Saya sudah membayangkan, sudah memprediksi, ya apa namanya, keterangan dari para menteri itu tidak akan menguntungkan pemohon satu dan pemohon dua.
Gue pengen tahu sebenarnya tahapan seleksi beasiswa di UPH tuh ada berapa sih, Kak?
Dan kalaupun misalkan diberikan kenaikan harga.
Ya, dan berapa persen dari income itu.
Itu kan sebuah, dia merupakan pejabat gitu ya.
Kemudian kesehatannya, kemudian makannya gitu ya, kemudian listriknya, pajak dan sebagainya.
Dan sekarang adalah waktunya latihan.
Regulasi memang pengujian pre-market.
Unstoppable ya kalau Alin. Unstoppable deh.
Kalau Hengki Lakai kan katanya masih lama, soalnya banyak yang ngulang.
Kami pastikan tidak akan terganggu setelah penerapan kelas standar ini.
Coach Agung kan megang DBL waktu gua.
Atau nanti yang akan mengawal proses pemilu ya.
Nah, ini sekarang berarti tindak lanjut dari kasusnya nih udah sampai mana sih, Pak?
Nah, untuk Indonesian Night sendiri itu temanya apakah juga sama, Ibu?
Intinya adalah memberi makan bergizi.
Untuk memperoleh sertifikat hak guna bangunan? Enggak.
Nah, inilah yang menjadi salah satu titik crowded permasalahan.
Yang penting mengakui dulu bahwa oke, ada kesalahan, kita perbaiki.
Permohonan itu dikabulkan atau ditolak.
Fix pindah untuk tim-tim langsung saja ditawar ya. Pokoknya harganya harus lebih tinggi dibanding di Satya Wacana ya.
Jadi cuma empat pemain per sesi dan itu juga dengan orang-orang yang kita tahu ya, maksudnya dengan latar belakangnya kita tahu.
Akhirnya dibagi jadi ada 3 sesi dengan satu sesinya 4 pemain.
Terus rasanya crunchy, enak, apalagi banyak varian toppingnya.
Yang kedua, moral bangsa ini mesti dituntun kembali.
Yang 90% di dalamnya mereka klaim sebagai hak maritim.
Sebulan 3 mingguan lebih. Ini di rumah ngapain aja nih?
Kita masih coba ngelakuin banyak hal.
Jadi pasti yang paling mungkin tuh pas penghitungan suara.
Saran penyajian oleh Chef Michael, sup dicocol dengan roti sourdough.
Terjadinya peningkatan permintaan dari para masyarakat.
Dia punya latar belakang teologi, dia punya latar belakang militer, sama dia punya latar belakang olahraga ya.
Di tempat pembuangan sementara, di antara tumpukan sampah liar,
Akan ada judicial review.
Dan dosisnya juga kan jelas.
Iya, itu kalau buat Topen, buat Topen.
Ya, saya kira B20 memang kalau saya lihat sih memang lebih progresif ya.
Kita jadikan DPO dan dicari beberapa waktu lalu ke Pekanbaru.
Soalnya gue di waktu ospek gue cabut tuh gara-gara gue di TO banget sih. Jadi gue aduh, enggak lah, bukan ini yang gue cari. Oh iya.
Enggak 100% sih. Masih.
Dan memang ini menjadi suatu kenaikan di pasar domestik sendiri.
Dan untuk melihat langsung bagaimana harga daging ayam saat ini, sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Reza Siregar di Pasar Mayestik, Jakarta Selatan.
Gue di sekolah gue di blacklist dari DBL.
Sekitar 10.000 lebih kalau tidak salah.
Ya, alur distribusi yang terlalu panjang menjadi salah satu faktor mahalnya harga minyak goreng curah.
Yang pernah benar-benar terjadi di Indonesia.
Sementara sedotan kertas yang hasil dari bahan baku kertas yang didaur ulang dengan proses atau bahan berbahaya cenderung lebih kusam.
Masih ingat dong sama scene-scene yang ada di drama Korea atau drama seri Hometown Cha-Cha-Cha?
Tapi kalau mobil berkamera pengawas yang keliling untuk menangkap otomatis pelanggaran.
Cuman tentu sekarang sudah di tangan kepolisian.
Artisan itu yang membuat sesuatu itu pakai feeling.
Tindak pidana sektor jasa keuangan hanya dapat disidik oleh penyidik OJK.
Kemudian tempat tidurnya juga merupakan tempat tidur standar untuk perawatan pasien.
Ya, ini memang kondisinya kan baik KCI maupun INKA itu mengalami kondisi yang keterbatasan finansial juga ya, Mas.
Sama Daniel Wenas DKK tuh. Iya benar.
Dan itu siap saji untuk siapa pun.
Dan tim independen harus melakukan investigasi terhadap PSSI.
Kita belajar dari yang bagus gitu menurut saya sih.
Ya kemarin sudah diputuskan di IKN.
Nah, kami sudah mendaftarkannya di MURI.
Squad ya. Setuju.
Yang pertama adalah kuoti ayam dulu.
Aduh, saya berasa punya panggung sendiri di sini ya, habis konser rasanya.
Tergantung dari warna-warnanya.
Yang main di IBL lebih banyak dari Jabar mungkin.
Selain mengurangi aktivitas luar rumah, penggunaan air purifier di dalam ruangan juga mulai marak seperti yang digunakan oleh Dustin.
Dan satu lagi, sebelum masuk ke dalam tempat pertunjukannya, kami juga menyediakan bukan fashion show sebenarnya.
Iya, jadi ngerasain SMA pas kerusuhan besar-besaran yang itu apa tragedi Trisakti ya, Semanggi itu ya.
Perlakuan terhadap adonan sourdough ibarat mengeloni anak.
Karena kecelakaan selalu.
Penggunaan aplikasi Peduli Lindungi juga harus konsisten.
Kalau dari tingkat komunitas Islam di Indonesia.
Bagaimana, pilih tertib lalu lintas atau mau terkena tilang elektronik dari rekaman mobil lincah?
Nah, alhamdulillah juga kemarin di Pileg dan Pilpres juga kami mendapatkan kepercayaan yang luar biasa dari rakyat.
Dan di antara 1.500 itu terdapat ongkos angkut, kurang lebih dialokasikannya 3 kali ongkos angkut, gitu kan.
Stasiun LRT yang nantinya akan terintegrasi dengan moda transportasi lainnya adalah yang terletak di Cikoko, Stasiun Cawang.
Nah, Dea, saya ingin mengajak Anda berbincang-bincang sedikit dengan Kepala Kantor Pelayanan Pajak Mampang Prapatan.
Pelaku bisnis dan perwakilan pemerintahan dari Indonesia, Ibu.
Menu lainnya adalah jelang cake, hidangan manis paduan remahan kue brownies atau crumble, jelly, dan churros saus stroberi.
Pajak barang dan jasa tertentu.
Tadi pertama sebagai fokus penanganan pasca gempa yang terjadi khususnya.
Yang sempat ramai juga.
Ya lu tinggal ngomong aja lu mau nyebutin atau enggak.
Menantang diri saya, tetapi kalah sama kemampuan K9.
Jadi ini salah satu evidence pertama di Indonesia.
Kemudian kita kirim surat lagi tanggal 22 Agustus.
Nah, ini ibu-ibu biasanya habis masak nih ya.
Hampir di semua warung kayaknya gitu.
Dan ini upaya-upaya terus dilakukan untuk menambah penyidik tentunya.
Tapi Korok thank you banget ya kok waktunya.
Mengapa hal ini seakan berulang dan tak bisa diantisipasi secara serius?
Kok kemarin sebelum kita mulai ini, kemarin kan aku nonton ini.
Apa kemudian ancaman yang paling rentan sebetulnya yang dihadapi oleh para pengungsi anak-anak di sana?
Kan sebenarnya kalau orang kan maunya diundang gitu.
Bawa keluar juga nggak tentu.
Debat malam ini kita akan menyaksikan.
Nanti prosesnya ini dia mendapatkan surat konfirmasi berupa pelanggaran.
Ia adalah salah satu kerabat Abdul Fattah.
Adanya kejahatan yang berkaitan dengan bahan peledak.
Menjadi tidak relatif mampu.
Ya sampai akhirnya gue demen sih sama basket.
Nah, sekarang kalau ada wacana kita boleh tribun, welcome banget.
Mungkin kayak Popda gitu ya.
Langsung ke kejaksaan atau seperti apa, Pak Tongam?
Tentu ya waktunya bagi hakim-hakim MK.
Nah, tetapi ketika 60% ini sudah penuh,
Usahain kalau emang abinya juga.
Iya, memang kegiatan ilegal ini sangat meresahkan masyarakat ya.
Terkait dengan perang Rusia Ukraina ya mungkin nggak akan berlangsung atau selesai cepat gitu.
Mungkin udah jarang anak yang akan dibacakan dongeng oleh ibunya.
Kalau dibilang kesel ya kesel, habis sudah sering kayak gini.
Sampah popok merupakan masalah yang perlu mendapatkan solusi.
Tentu putusan AFC harus kita taati.
Kalau kita lihat ini helikopter animasi begitu ya, bukan dari Bell 2.
Yang harusnya ada wilayah mereka juga di dalamnya.
Kemudian kenyamanan dan udaranya bersih sehingga masyarakat juga lebih sehat.
Jadi pasti pembicaraan-pembicaraan ada.
Jangan terlalu banyak agar bumbu kacang menjadi cair atau terlalu sedikit hingga kental dan pekat.
Pihak manajemen termasuk hari ini juga.
Banyak orang di seluruh dunia.
Tapi kemudian klaim dari sejumlah kementerian misalkan seperti Kominfo mengatakan.
Inilah momen ketika pembalap muda asal Indonesia, Fadilah Arbi Aditama, menaiki podium usai menuntaskan balapan kedua seri kelima Moto3 Junior GP pada Minggu.
Dan dia tuh selalu nggak pengen, nggak cuman membuat orang tuh lebih baik secara skill di basket, tapi jadi orang yang benar-benar orang yang lebih baik gitu loh.
Antara kepentingan konservasi dan ekonomi melalui turisme di Pulau Komodo.
Kita tidak hanya sekedar mau pembangunan.
Bang, ini kan di tengah demokrasi dan sekarang apa ya, era media sosial lah ya gitu.
Itu punya peran untuk keaktifan sel sperma.
Baik, berarti langkah verifikasi itu bisa menjadi salah satu barrier baru begitu ya.
Dan saya rasa Pak Zul juga bicara dari hati ke hati ke saya.
Terima kasih telah bergabung bersama kami Guru Besar Hukum Tata Negara UNPAD, Prof. Susi Dwi Haryanti dan pengamat politik Ujang Komarudin.
Adanya dekorasi menyeramkan boneka hantu.
Pertama-tama, jando dipotong menjadi ukuran kecil.
Juga untuk menjaga lingkungan untuk masa depan yang lebih baik.
Karena menurut aku hakau tuh enak.
Rata-rata warga mengetahui kampung ini dari mulut ke mulut.
Dan untuk mengetahui Jokowi Open House di Istana Negara,
Kami hingga pada saat ini belum mendapatkan informasi.
Lalu, apa saja strategi besar subholding Pertamina?
Jadi emang ya kalau dari kopi sendiri emang ada khasiat ke sana.
Soalnya kelihatan ya Do, maksudnya dia dari skor aja udah kelihatan, maksudnya sekolah-sekolah lain kayaknya jauh ketinggalan dari sekolah lu ya.
Ngambil lah Is zamannya Aspak kan. Iya.
Dan juga ada tarawih bersama sebelumnya tanggal 31 Maret.
Artinya reunifikasi ini masih jauh.
Dari kementerian kebetulan sebenarnya baru kemarin baru dikonfirmasi bahwa Pak Sandi tidak dapat hadir.
Kalau nggak kabel nggak bocor lagi. Bukan begitu.
Wacana-wacana mogok kerja, wacana-wacana untuk terus aksi yang di luar daripada.
Jujur saja kita harus jujur pada diri sendiri bahwa kalau kita dengan perkembangan teknologi demikian tinggi, dengan cepat berubahnya, untuk menyesuaikan diri tidak mudah gitu.
Bagaimana caranya itu Ibu menampilkannya itu?
Ya Mas, masih sangat terjangkau karena masih sangat.
Yang juga tak kalah penting yaitu menyiapkan bara apinya dari arang batok kelapa.
Dengan Liga 1 menegakkan tadi aturan.
Ini kira-kira akan menaikkan nilai itu nggak?
Kira-kira sekitar 6 bulan lalu.
Dan kemudian variabel lainnya jadi menarik ketika
Terus karena postur tubuh gue lumayan.
Saya percaya, Ibu, kalau dengan Indonesia itu baju adat atau custom custom begitu itu pasti bagus-bagus sekali.
Begitu istimewa. Jadi dari handphone yang terkini itu dengan teknologi yang kita dapatkan itu.
Tapi terakhir bahwa ketika Kang Emil akan maju.
Untuk memberikan penekanan-penekanan dan sekaligus pembatasan.
Yang sangat mengharukan, jelas sangat personal. Tapi juga ada orang-orang.
PBI serta iuran mandiri ataupun.
Teh Atalia ingin dimajukan di Wali Kota Bandung kan akan jadi pertanyaan.
Tapi ternyata pemerintah menggunakan angka-angka tahun sekarang.
Hal ini pun juga bisa didapati di buah jeruk yang memiliki zat asam folat.
solusi solusi konkret atas masalah-masalah dunia begitu.
Cuman seberapa banyak yang terintake kalau kita pakein ke rambut.
Izin penggunaannya sudah berakhir.
Berarti kalau ada, tapi juga kalau ada terornya gitu ya, misalnya apakah itu juga bisa dilaporkan ke OJK atau OJK teruskan misalnya ke kepolisian seperti itu, nanti saling kolaborasi ini untuk menangani satu kasus dari pinjol ilegal ini atau seperti apa, Pak?
Selain itu, kedai Bang Ahmed ini juga menyediakan menu bakso lainnya, yaitu bakso lava jumbo.
Ya benar beruntung banget lah.
Masuk ke bengkel, sementara KRL yang baru belum tersedia.
Dan kehilangan orang-orang yang mereka sayangi.
Artinya apa ya? Ini kan maksudnya kita belajar ya Bang dari pemilu 2014.
So ya basketnya bagus kan dan gue dari.
Baik, kami akan menunggu publik tentunya seperti apa kemudian komposisi siapa yang akan maju di setiap daerah.
Jadi yang belum jadi anggota tinggal 12 juta saja.
Anda menyaksikan debat kelima calon presiden pemilu tahun
Kemarin lu katanya udah OTW Manado ya?
Dan ini dia cara membuat anjing K9 latih menemukan zat terlarang meski telah disembunyikan. Ditemukan, diamankan. Sabu ya.
Dia akan terpisah dengan mainan dengan bahan narkoba tadi.
Tapi bagaimana pemerintah cukup adil dan memberikan kehidupan yang layak bagi para pekerja buruh. Demikian. Berarti angka realistis.
Namun belum bersedia bergabung.
Berada di 55 mikrogram per meter kubik.
Adalah jika ada tanda dan gejala.
Sudah tidak menebang kayu, berarti hutan di Desa Seruni juga tetap lestari.
Karena gimana pun juga ini akan menentukan arah masa depan Indonesia nih 5 tahun ke depan gitu.
Beragam menu horor ini ditawarkan mulai dari kisaran harga 35
Ini yang perlu diketahui juga bahwa ada 5 panggung yang
Tapi saya yang tertarik masalah investasinya itu.
Ada inovasi-inovasi ataupun gagasan dari perwakilan atau representasi.
Cukup rasa gurih dan rasa udangnya cukup kental banget.
Setiap Senin jam 4 sampai jam 5 kami buka forum untuk curhat di Weekly Brief.
Apa nih yang membuat kayaknya cocok nih mainnya nih sama anak nih bocah-bocah nih.
90-an. Mas Aziz pernah dengar si manis Jembatan Ancol nggak sih?
Semua terkoneksi langsung ke sistem online.
Selanjutnya Omicron menyebar ke Jerman, kemudian di Asia di Hong Kong dan Jepang hingga di daratan Skandinavia yakni Swedia.
Baik, baik. Pak Alfons, tadi yang kemudian rasanya belum terjawab juga pertanyaan saya adalah.
Kalau terlambat, biasanya harga juga akan terjadi peningkatan.
Memberikan kewenangan kepada pemerintah daerah.
Dengan tentu kebutuhan sekian.
Dan waktu itu menangnya juga lawan tim kuat juga di Jawa, lawan Jawa Timur.
Kalau kami 15% clear pertumbuhan ekonomi plus inflasi dan 60 item komponen hidup layak.
Dan sekarang kita banyak gunakan itu untuk membenahi tanah-tanah di sekitar Sungai Citarum.
Jadi memang di sini jadi menarik melihat Kang Emil ini dianggap punya dua potensi.
Meledaknya kasus COVID-19 di Indonesia membuat sejumlah negara menutup pintu masuk.
Nah, saya pikir pemerintah pasti akan merencanakan untuk menyiapkan dana terhadap pembelian KRL baru ini.
Kalau menurut saya sih 7 persenan gitu ya.
Nah, jadi waktu itu udah mah panggil Cio aja gitu.
Ini merupakan dampak ya Pak ya dari kericuhan yang sempat terjadi saat final kemarin.
Takutnya malah melebar apa sih namanya?
Dikurangin juga gitu pakai pampersnya. Ya, lebih simpel gitu kalau pergi-pergian gitu pampangnya.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Ya karena nggak ribet.
Pertama kali basket tuh gue mulai smp.
Mas Rajiv tadi menceritakan bahwa salah satu pemicunya ini diduga adalah kegiatan sosial yang dilakukan oleh masyarakat selama bulan Ramadan.
Nah, Kak Cio sendiri kan dari UPH College sendiri udah dilatih sama Kak Andro ya berarti ya?
Customer ya itu masalah internal database. Saya
Ya, tentu di Cianjur setiap jam 5 kemarin misalnya saja dirilis ada 200.
Kedatangannya untuk mendengarkan klarifikasi pengemudi mobil.
Lalu apakah DPR ini akan memanggil
1998. Selama 2-3 bulan itu persiapannya bagaimana?
Ada pendidikan, ada ketahanan pangan juga.
Sehingga tidak ada lagi pasien JKN yang datang.
Selain sebagai bentuk tanggung jawab atas konsumsi pribadi,
Tahun lalu itu kita mencapai 1.200 orang, Ibu.
Kalau di dalam undang-undang lama.
Iya, benar benar. Ya udah mulai ini ya.
Karena ini cerita ini memang harus disampaikan.
Once again terima kasih atas wawancaranya.
Ah, saya ingin ikut tarian tortor itu.
Selamat pagi, Maggie. Selama sepekan harga ayam naik, apalagi ini menjelang Hari Raya Idul Adha yang ditetapkan oleh pemerintah yang jatuh pada besok Kamis 29 Juni 2021.
Ya, dari datang. Ini nanti akan masuk ke mesin pemilahan.
Aku squad, dia doang yang emang nggak kuliah, tapi emang pengen main di pro dan emang pengen tinggal di Salatiga.
Selain itu, faktor penyebab kerontokan cukup beragam.
Baik, alhamdulillah. Mas Tauhid, Anda menilai forum B20 ini ya sebagai pembuka atau pengantar dari KTT G20.
Yang mengatakan bahwa keterangan dari para menteri itu ya sangat rapi gitu.
Paduan rasa manis berpadu dengan gurihnya ketan dan keju ditambah kesegaran buah stroberi.
Rita Ramayulis menyatakan ini hanyalah mitos.
Kan gue nggak ada. Itu mah.
Berarti publik ini patut senang dengan perubahan ini.
Atau diadopsi dari alam liar ke dalam lingkungan manusia.
Kira-kira nilainya bisa mencapai lebih dari 2 juta dolar Amerika Serikat.
Beberapa pengusaha swasta di bidang hiburan dan juga jasa spa.
Saya memilih beberapa menu favorit, yaitu ikan kerapu bakar bumbu rica-rica, kerang darah saus padang, dan kerang bulu lada hitam.
Kalau berbicara soal kawin gelar, Thomas Cup menang, Uber Cup menang, China.
Nah, itu kan ada Ibu unsur apa seperti itu.
Supaya jangan terjadi pengelolaan data yang kurang baik atau manajemen data yang kurang baik.
Bagi negara maritim dan luas seperti Indonesia, satelit sudah menjadi kebutuhan.
Ya, dianggapnya masa kritisnya kan mulai 2023, 2024 sampai 2025 ketika nanti diharapkan.
Saya ini begini, saya ini sebenarnya bukan orang yang ambisius begitu ya.
Dan bagi sahabat Katadata yang ingin tahu lebih lanjut untuk informasi-informasi mengenai kepemiluan.
Sangat berjasa dan juga dia
Wah, saya pikir akan keteteran menyajikan sate untuk pembeli yang antri.
Pengakuan masyarakat yang mengaku mendapatkan surat konfirmasi tilang elektronik.
Diproduksi oleh berbagai pihak.
Senang lah, berarti Perbasi kan serius ya Chen ya.
Nah, jadi itu kalau dia sudah menjalankan semua standar.
Target lain yang diberikan adalah membuat tim Garuda Muda lolos di babak 16 besar Piala Asia U23 April mendatang.
Karena bank koperasi itu udah ada Mandiri, ada BNI.
Tidak pada kegiatan teror, intimidasi, perbuatan tidak menyenangkan.
Kemudian ada bursa karbon.
Belum lagi topografi Bandung berbentuk cekungan sehingga polutan cenderung lebih lama di satu wilayah sebelum tersebar merata.
Basically hidupnya untuk basket.
Ini jelas untuk umum ya Ibu ya.
Itu tidak cukup untuk mengakses layanan kependudukan.
Jadi emang cocok banget nih buat content creator gitu ya.
Jadi seperti transportasi itu untuk yang long term.
Ya sudahlah, kita buka sekalian.
Sejauh ini bagaimana dengan program vaksinasi di sana?
Selamat malam, Mbak Eva, apa kabar?
Pemerintah melalui beberapa kementerian dan lembaga di bawahnya turun langsung dalam memantau bencana gempa bumi di Cianjur, Jawa Barat.
Iya kok. Tergantung sih, karena kita dilatih untuk kerja keras terus. Jadi di push terus, di push. Jangan, intinya jangan ngeremehin lawan lah.
Masih ada Ojan sama siapa sih ya, Benny.
Oke ya, saya mau tidur dulu sejam aja.
Karena bunyi suratnya izin penggunaan selama 30 tahun.
Jadi aduh kayaknya kalau kayak gini agak berat sih.
12 dengan apa yang terjadi.
Bukannya sama yang ada Ko Ius baru balik ya?
Bahwa harga ayam yang dimaksud oleh Presiden Joko Widodo.
Daripada para pihak di dalam pengadilan.
Mulai Senin 13 Juni, Polda Jawa Timur mengeluarkan 52 unit mobil tilang elektronik berlabel mobil incar.
Yang memilih untuk tidak menentukan pilihan.
Satu lagi anjuran yang terkenal di masyarakat ketika kita mengalami sakit batuk adalah untuk mengkonsumsi antibiotik.
Jadi untuk yang di luar itu bukan peran.
Dengan persiapan pilkada dalam waktu sangat cepat.
Bagi WNI mulai tanggal 12 Juli 2020.
Alhasil, ia memasak nasi menggunakan dua metode setiap harinya.
Jadi kita merasa bangga, anak-anak punya satu prestasi setelah mengikuti kegiatan tersebut.
Daripada perintah pengadilan, putusan daripada.
Udah pernah motoin hampir semua pemain NBA kali.
Ya. Aduh, jadi malu sendiri nih jadinya. Jadi.
Tapi kalau bicara Iqbal Kurniadi sebelahnya nih ya.
Juga pemenuhan kebutuhan dasar dan spesifik ini juga menjadi tantangan bagi para.
Justru akan memicu terjadinya peningkatan harga.
Ada hubungannya sama gestar yang sebelumnya nih, Bu.
Direktorat Jenderal Pajak Kementerian Keuangan.
Marco adalah anjing pitbull berumur 2 tahun.
Para otoritas yang mengatur.
Saya mempersoalkan IKN yang buruk dan Omnibus Law yang menyengsarakan rakyat.
Mau dikasih saus boleh, kasih mayones boleh.
Pinjol ilegal ini kalau ada teror, intimidasi, pelecehan, bisa dilaporkan ke Satgas Waspada Investasi di OJK tentunya untuk dilakukan pemblokiran atau pengumuman kepada masyarakat agar masyarakat tidak ikut.
Marcel aja yang di Jawa Timur aja kesulitan.
Saya ke Bung Alphonse begitu, apa kemudian akar masalahnya? Rasanya soal kebocoran.
Jadi lebih aman daripada kita keluar-keluar mengikuti peraturan pemerintah.
Ke Indonesia gitu. Jadi susah banget.
Jutaan bayi baru ini bersama lainnya yang sudah balita.
Ketika orang nanya, "Pak Erick, ya, ini BUMN.
Kelas 1, kelas 2, ataupun VIP dan lain itu masih ada.
Jadi melihat sekarang kan.
Ternyata tidak ada korelasi langsung dengan dia minum obat sirup.
Kemudian kita geser ya.
Biasanya Badan POM akan melakukan pengujian itu.
Dan pelayanan medis dan non medis di rumah sakit itu.
Itu semuanya itu dapat diakses di mana, Ibu?
Dulu. Gue pulang ke Jakarta, gue mau.
Lalu juga ada 3.778 SPT yang disampaikan melalui e-form.
Dan untuk membuatnya lebih mudah.
Hmm, oke. Berarti itu pas SMP dong, Kak? Bella.
Kalau ingin tahu lebih jauh, bisa datang Ibu ke Indonesian Night.
Untuk jadi Indonesia cerdas.
Nah, itu kami bagikan kepada RT.
Mensinergikan semua potensi bangsa ini.
Jadi kita sangat tegas bagi orang-orang yang melakukan pelanggaran terhadap ketentuan sektor keuangan.
Ya, gunung apa, Bang? Terakhir naik gunung apa, Bang?
Nah, uniknya untuk kawasan PKP atau MCO dibenarkan melakukan sholat Idul Fitri di masjid.
Karena beberapa penelitian hanya menemukan adanya mangan yang lebih unggul pada nanas tadi.
Pemerintah sepakat bahwa Pulau Komodo dan Pulau Padar akan difokuskan untuk kegiatan konservasi.
Makin lama Anies mungkin merasa bahwa dia nggak mampu untuk menetapkan calon wakil presiden sendiri.
Dalam sehari, rata-rata menu yang dijual seharga Rp20.000 ini.
Berbeda dengan tahun 2020 ini mengalami peningkatan sebesar 100.
Layaknya seorang model, hidangan ini menjadi prima dona di hadapan kamera dan sorotan lampu. Terlalu banyak jauh ya?
Jadi udah kalau jauh, di atas 20-30 gitu, udah kalau jauh baru. Udah di atas 20. Iya. 20.
Menjelajahi alam dan hutan namun secara virtual.
Mindsetnya kalau sekarang tuh anak-anak sekarang tuh umur 12 tahun.
Kalau nama-namanya itu nama-nama sementara doang.
Iya itu. Eh, 2002, 2002, 2002.
Kalau menurut Mas Dari, apa substansinya kemudian?
Umumnya gudeg dinikmati dengan nasi.
Kalau momen yang paling dikangenin selain teman-teman tim Good Morning.
Karena stok ini tidak semua ada di pasar, ada yang di masyarakat.
Baru pensiun ya kak ya? Ya.
Tapi kita inilah ya, agak mundur lebih jauh sedikit sebenarnya.
Dan Indonesia juga pernah mendapatkan kawin gelar.
Yang ekstra ketat harus dilakukan dari pihak kepolisian terhadap panitia penyelenggara atau pihak EO, promotor yang menyelenggarakan semua event?
Tapi dipakai untuk mensubsidi pekerja asing.
Seperti Badan Siber dan Sandi Negara hingga kepolisian.
Dan akan keterusan pada sejumlah misalkan data-data rahasia negara begitu.
Karena di beberapa event atau acara yang sifatnya hiburan, bahkan anak-anak pun juga bisa ikut serta masuk dalam bagian pengunjung.
Kia Clarissa, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.
Latihan. Terus abis itu baru udah mulai juara, udah mulai divisi 1, mulai tuh orang-orang tuh pada banyak yang mau ke UPH karena beasiswa.
Sekaligus dengan sausnya ini.
Kalian sebelumnya sudah ada pengalaman belum untuk ini?
Pangsit yang awalnya digunakan sebagai tempat menyimpan daging.
Louvre itu gue udah latihan dulu.
Kelihatan memang platnya ya jelas dan ini dikirimkan sesuai dari plat nomor yang tercapture gitu ya.
Itu sudah terlihat nyata bahwa hampir semua wilayah di Kota Bandung dan Cimahi.
Terima kasih dapat kami sampaikan bahwa.
Walaupun mungkin jujur ibu saya tuh agak, waduh, ibu saya tuh agak udah.
Namun dari semua zat gizi tersebut, ada yang berperan besar untuk kesuburan.
Mulai mulai serius itu saya kelas 4, kelas 5.
Dan sudah sangat banyak terjangkiti di India.
Harganya juga bisa ada tambahan baru karena susunya yang bagus tadi.
Yang sifatnya umum yang kemudian memang tarik ulurnya saya kira sampai hari terakhir itulah yang sangat menarik begitu.
Kan kalau melalui partai politik kan difilter kan.
Yang bisa dibanggakan di basket saat ini.
Ali Budimansyah itu sebenarnya itu
Emilia harus melakukan proses retouch seperti menggeser posisi telur, mengurangi butir nasi dengan pinset, serta kembali mengolesinya dengan minyak zaitun agar tampak mengkilap dan tekstur kuning telur tidak keriput.
Membantu tim ini secara.
Tapi kalau misalnya berbahayanya itu masih belum ada berita tentang itu.
Mei 1998 dari sudut pandang seorang perempuan yang telah mengalami dan menyaksikan kerusuhan Mei secara langsung.
Hakau sendiri diproses dengan cara dikukus.
Sementara data ataupun surat.
Yang selalu terisi penuh pada masa mudik Lebaran.
Masjid Baitul Ma'mur mengambil kebijakan.
Baking soda, garam, dan
Tapi yang lu dapat cuma itu gitu.
Ngambil lu untuk nyaranin ke SMA lu tuh, lu masih inget gak orangnya siapa?
Kenapa buruh swasta nggak bisa juga seperti PNS?
Kita akan mengundang pasangan calon presiden.
tahun berapa ya kali itu berarti kacio masuk dua ribu dua belas
Iya, bukan job desk-nya, terus akhirnya jadi.
Ya kepikiran lah gue kalau masuk UPH, gue waktu itu inget banget gue 20.000 anjing parkir sial.
Bulan Ramadan kembali disambut di Australia.
Mikrogram per meter kubik itu juga masih sangat sangat jauh.
Sebagai contoh, ada klaster pendidikan yang mana kita ketahui beberapa sekolah dibuka untuk umum dan kembalinya pelajar-pelajar ke sekolah yang proses pembelajaran.
Sebenarnya tergantung pelatih ngeliatnya, dan itu ada 4 bagian kayaknya. Dan apa aja gitu?
Ya kan, tidak dialirkan curahnya.
Sementara kemarin perbandingannya kalau beli baru.
Kita kasih dulu margarin.
Masih dalam masa waktu summer.
Namun tetap melihat bagaimana agar aspek ekonomi yang selama ini memang sangat sangat terdampak bisa tetap terjaga dengan membuka tempat tempat restoran dan tempat tempat makan seperti lain sebagainya.
Akan membuka dan menambah cakrawala kita.
Bedanya pada simulasi kali ini saya akan mencoba kabur dan melepaskan diri dari gigitan.
Bahwa di sini dari gambar yang Anda lihat.
Saya pun, nah ini yang menjadi pertimbangan.
Karena dia bisa meng-create satu teknologi yang bisa menggantikan sebagian otak manusia, otak komputer dan sebagainya.
Negara sebesar Indonesia punya.
Jadi itu kayak itu jadi motivasi gue aja.
Salah satu cara menurut saya untuk menekan PSO adalah.
Tetap diberikan semacam subsidi atau semacam insentif.
Kotoran sapi yang dikelola dengan sangat baik membuat wilayah pedesaan di Boyolali ini bisa menjadi desa mandiri energi.
Merebaknya virus corona varian Omikron membuat masyarakat semakin waspada dengan gejala COVID-19.
Ada Ali Budimansyah, Rinaldo gitu.
Untuk korban anak di Kabupaten Cianjur, Jawa Barat.
Yang berlaku mulai 9 Juli 2020.
Bakal banyak sekali orang yang akan main basket.
Kita mau bangun dari tidur.
Tahu sih sebenarnya apa sih yang Marco rasain gitu.
Dia percaya kalau dia bisa push orangnya, dia harus bisa apa? Dia bisa jadi lebih baik dengan cara nge-pressure.
Sudah siap lagi untuk menyetir, melanjutkan perjalanan ke kampung halaman.
Ya, bagi saya kembali tadi, Mbak.
Pinggir-pinggir jalan, hampir tiap pinggir jalan ada itu pempes yang dibuang dari mobil langsung gitu.
Olahan ini merupakan salah satu olahan pangsit yang sederhana, namun tak kalah enaknya.
Untuk mengakhiri obrolan kita sama Kak Batam.
Yang biasa-biasa lah di MBH, di Kontras.
Saya sempat sekolah juga di Singapura tuh, gara-gara temen juga pada ikut ke Singapura.
Tapi setelah Presiden Roh Moo-hyun itu ada Presiden Lee Myung-bak.
Terdapat pelanggaran di lebih dari setengah lokasi studi.
Atau latihan sebagai aktris sebelum monolog ini.
Sejak buka, Mbak Pirang hampir tak punya waktu jeda karena pengunjung datang silih berganti.
Dari gerbang sekolah ini saya langsung bisa melihat iklan rokok yang terpajang di warung tepat di depan sekolah.
Iya, kita masuknya Dapil Jakarta 2. Gitu ya.
Kalau tadi Anda melihat tangan saya seperti mencubit-cubit gini,
Lalu diproses dengan teknik-teknik lanjutannya.
Dan ini saatnya berlatih.
Berkat aksi remaja 18 tahun ini, lagu Indonesia Raya pun untuk pertama kalinya berkumandang di sirkuit Catalunya, Barcelona, Spanyol.
Bukan waktu yang pendek.
Maupun negara lain yang pasca COVID sangat besar sekali begitu.
Sehingga nanti pada saat panen sekitar bulan Maret.
Entah itu karena malas, tenggat waktu yang masih lama,
Jangan cuma kayak asal memilih gitu.
Ke DBL dibanding ke timnas.
Inilah debat kelima calon presiden pemilu tahun
Jadi memang ya dikasih kepercayaan buat ini sih, buat saya sih satu apa ya, pengalaman buat belajar juga.
Dari kita akan ada workshop juga, Ibu.
Tapi itu kembali bahwa saya dan Kang Emil ini belum memastikan terkait dengan hal tersebut.
Sama tunangan aja di apartemen?
Bahkan para korban juga tidak terima dengan hasil putusan pengadilan yang ada begitu.
Mendapatkan posisi runner up di turnamen 2022.
Padahal kalau kita lihat ada beberapa film yang sudah memunculkan.
Maksudnya memang suka sih ya. Kita kan kalau orang suka ngelakuinnya juga pasti total gitu kan.
Pasti makannya banyak nih.
Pelita Jaya, Satria Muda.
Kebijakan atau keputusan itu tidak ada yang absolut salah, tidak ada yang absolut benar.
Dia tekan orangnya terus.
Oke. Eh, tapi Ston, berarti lu pertama kali bela untuk Denpasar, berarti Denpasar ya kan lu?
Ini maksudnya adalah 9 garis putus-putus.
Biasanya gitu aja sih kalau saya. Ah, iya. Tapi.
Kalau tadi kan biodiesel, kemudian kita juga akan melakukan studi terkait dengan penggunaan bioetanol ke depannya.
Menjadikan kerajaan juga pada akhirnya harus mewaspadai jika ada lonjakan lonjakan yang lebih tinggi.
Karena kalau lama itu kan jadinya, waduh, males begitu loh, Ibu, jadinya. Terus.
Nah, sebagai informasi memang penyidikan OJK ini.
Nah, Mario peringkat kan dulu peringkat.
Ini bisa kita temukan di supporter-supporter di Jawa Timuran misalnya.
Dan misalkan cuma satu coblos ya.
Dan langsung dijadiin hot take ya, pindah sih pasti ya.
Kita ngomong Marsha kan udah jarang dipanggil timnas nih soalnya.
Jadi minta tolong buat Pak Sandiaga Uno juga.
Keputusan itu diambil berdasarkan angka kasus virus corona di Indonesia.
Cuman nggak tahu sih, terakhir yang gue tahu pas.
Sehingga tidak mudah crack.
Apalagi kalau dibeli di toko-toko itu sudah rapi sekali.
Hanya Bu Risma sendiri yang bagian daripada katakanlah partai yang terafiliasi dengan kubu 03.
Ini nasinya lembut, dagingnya empuk, dan bumbunya juga benar-benar ngeresap.
Setuju atau nggak setuju?
Karena harga naik, pembeli berkurang.
Tapi kostum yang menggambarkan beberapa daerah dari Indonesia yang akan ditampilkan dalam pertunjukan tersebut.
Nah, ini yang perlu kecermatan kita.
Kalau misal saya di daerah gitu ya.
Bahwa sebetulnya MK itu kan sebagai cabang kekuasaan kehakiman, dia harus menegakkan hukum dan keadilan.
Bahkan setelah adonan bakso terbentuk, harus direbus hingga 3 jam sebelum akhirnya bisa dinikmati.
Lantas dengan disetujuinya UMP 2024 ini, apakah sudah sesuai dengan kondisi ekonomi sekarang ini seiring melonjaknya harga-harga kebutuhan hidup?
Kepada si pengendara dan hanya memberikan edukasi.
Kamis petang. Kominfo mengapresiasi karya-karya apik para jurnalis yang turut serta memberitakan.
Nah, kalau ada minimum salary yang cukup oke untuk rookie kan.
Apalagi aku tuh dari tahun 2016 cuma sebentar aja di programnya, habis itu di Good Morning.
Nah, terus gue mikir kan, wih ganteng juga nih ya. Kayak gayanya, pembawaannya tuh asik gitu loh.
Nantinya, jumlah supporter yang bisa masuk stadion akan disesuaikan dengan level PPKM di kota masing-masing.
Dan mendapatkan rasa asam yang khas.
Jadi dia bilang pas banget juga waktu itu pas nyokap gue ke Surabaya kan nyokap gue sempet bilang.
Apa alasan dari pihak penyelenggara sendiri kenapa
Mbak Ayu boleh izin sebentar, Mbak Ayu. Oh ya. Ini sudah berapa kali datang ke sini?
Nah, itu dari jam berapa sampai jam berapa?
Pastikan bahwa yang Anda ucapkan itu logis.
Kalau di sini sih warung kopi banyak kan ngambil sama kita sih, kayak depan-depan gini nih.
Rekrut pemainnya gampang gitu. Gimana?
Atau mengambil di puskesmas terdekat.
Tapi kalau untuk dampak kesehatannya saya kurang tahu.
Dok, lu udah sebelumnya udah kenal sama si Promis belum sih?
Dan juga ada koperasi open loop tentunya.
Ya, sekarang sih gue lebih hati-hati.
Boleh dibilang lebih mudah, kontennya nggak usah pakai mikir gitu kan.
Yang katanya sedotan kertas ini diklaim lebih ramah lingkungan.
Dalam kesempatan yang sama, Erick Thohir membicarakan masa depan Shin Tae-yong sebagai pelatih timnas Indonesia masih dalam pembicaraan.
Bagaimana cara kita mengantisipasinya.
Dan ada yang keluar dari perusahaan di mana dia bekerja.
Itulah kenapa kami sampaikan.
Kenapa mereka menunda dan menjadi swing voters?
Lalu bagaimana pendalaman kasus konser Berdendang Bergoyang?
Itu maksudnya proyeknya proyek dari sma lu atau emang lu nambah sendiri?
Berpisah dengan CNN gitu kan dari akhir Januari.
Jauh-jauh hari bahwasannya kenaikannya nggak sampai di bawah, paling-paling di bawah 5 sampai di bawah 7.
Nah, peralatan satu-satunya adalah argumentasi.
Nah, kembali ketika U17 ya sama.
Pasir gitu, kita masuk ke dalam, lompat keluar.
Kami pastikan bahwa agenda pertama kami di Komisi 9.
Dengan kemampuan merawat penyakitnya.
Negara langganan kunjungan turis Indonesia.
Termasuk juga kami juga minta keterangan dari petugas medis.
Dengan pada saat hari H, apakah sama atau jauh berbeda?
Itu perlu apa namanya energi yang sekarang kan perlu banyak energi.
Ternyata gudeg Mbak Pirang ini berbeda dengan gudeg lainnya.
Terkandung zat kimia yang disebut poli dan perfluoroalkil atau PFAS.
Soalnya kan kalau Coldplay belum tentu datang lagi.
Jadi mungkin butuh 6 bulan untuk pemain-pemain ini ngerti gitu.
Sebenarnya itu inilah, itu apa ya, sebenarnya buat orang, dari orang tua mungkin coba anaknya juga gitu.
Nah, sekarang secara operasional yang akan kita kembangkan mulai tahun ini, sudah kita rencanakan sejak awal memang.
Pakar keamanan cyber Vaksincom telah bergabung bersama kami.
Itu pokoknya kami akan tetap menjaga soliditas.
Atau melihat masing-masing mesin politik dari masing-masing kandidat ini?
Nah, itu dari sisi green. Kemudian saat ini juga inisiatif-inisiatif terkait dengan studi untuk ke arah depannya.
Nah, ketika Pak Jokowi menghilangkan kelas,
Harga leopard gecko sangat bervariasi.
Terus juga masyarakat sekitar juga ikut bisa terlibat. Itu yang paling penting kan. Jadi ada social equity.
Apa mau dikata, beginilah Ancol.
Bisa bermain di tim yang lebih besar.
Ya tentu mereka tidak berani, kan tuan rumahnya kita.
Satu porsi pancake ala Jerman ini dijual di kisaran harga 45 hingga 55 ribu rupiah. Laisa Nisa, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.
Ada zat aditifnya, tapi di situ kita mix dengan popok.
Iya, pasti pindah. Pindah pasti.
Langsung saja, Pak, izin Pak Sesmen.
Dipetakan daerah mana yang airnya sudah mulai cukup.
Partai politik yang secara spesifik?
Oke, tadi Victoria sempat mengatakan cerita ini walaupun ini fiksi.
Sourdough laminating merupakan proses peregangan atau menarik-narik adonan.
Telah dilaksanakan oleh PT Indobuildco.
Dan itu 1 jam terakhir sebelum TPS ini ditutup.
Kita akan coba segarkan ingatan kita lagi.
Mungkin panggilan kedua saya juga bisa kirim lawyer aja kan.
Pancake ala Jerman ini memiliki bentuk unik seperti mangkuk.
Per tahun 2020 saja, jumlahnya mencapai lebih dari 10% dari jumlah penduduk.
Jadi jangan khawatir bahwa kelas itu masih ada.
Lalu kemudian 2019 di akhir masa periode pertamanya.
Kalau berbicara soal pantai di Jakarta, pikiran warga ibu kota pasti akan langsung otomatis melayang ke kawasan ini.
Kemudian didomestikasi segala macam bentuknya.
Tak jarang gang permukiman dijadikan jalan pintas.
Oke, jadi pertanyaannya ketika Kang Emil kemungkinan besar akan putar balik tetap akan di Jawa Barat.
Ini kayaknya kalau Perbanas mah gak jauh-jauh ya Chan ya.
Apakah kondisi ini akan memengaruhi kepercayaan publik untuk memenuhi kewajiban perpajakan?
Saya gugup banget dan khawatir banget.
Nah, kalau memang nanti FIFA memutuskan tiga.
Karena daerah itu sudah mulai dibuka kan, Ibu?
Nah, kalau konteks politik saya rasa Bapak Presiden belum bicara, oh Pak Erick ke sini.
Kita tunjukkan dalam kegiatan kita.
Bila ingin ke sini, perlu diingat bahwa gudeg Mbak Pirang hanya buka 3
Itu bukan anak saya sendiri ya, meskipun itu dari anaknya orang lain.

Dan juga transisi pemain muda masa depan.
Jadi misalkan sudah membahayakan petugas dengan membawa senjata tertentu, diturunkan ya.
Tipsnya untuk Anda. Pemotretan menggunakan gadget atau handphone atau gawai itu saat ini sangat memungkinkan, sangat bisa.
Namun kalau kita lihat dari open house yang digelar di istana begitu.
Dan itulah yang sebenarnya sangat mendesak untuk adanya standarisasi pelayan dibanding kelas standar.
Dan tahun ini di 2024 Presiden Jokowi juga mengundang seluruh tamu.
Hingga reparasi dinamo berbagai alat elektronik dan mesin mobil.
Kalau boleh tahu berapa jumlah pemilih mungkin?
Nah, sebelumnya makasih udah dengerin episode kali ini. Jangan lupa untuk terus tonton episode Money Honey di akun YouTube CNN Indonesia.
Kalau itu memang permanen itu kalau saya tidak keliru.
Ebenhaezer di Manado juga.
Kita ada di Instagram, Facebook, X, sampai TikTok, semuanya ada.
Jadi dalam keadaan Indonesia miskin sebetulnya.
Dan berbicara untuk Uber Cup, ini digelar di Preston, Inggris.
Jadi dia lebih beasiswanya lebih banyak gitu.
Apa saja upaya yang harus dilakukan?
Kalau dilihat kondisi yang ada itu kan separuh ataupun satu sisi, ya satu sisi tempat penonton itu dijadikan panggung.
Bukan masalah apanya ya, tapi jenisnya yang dibutuhkan oleh tubuh kita.
Saya ini di sepak bola adalah jiwa saya juga.
Kalau Polri sudah melakukan duluan, mereka akan lakukan.
Bahkan sudah melewati masa terburuk ketika dicaci maki pasca tahun 9.
Harus kami hentikan karena over capacity.
Karena peminat gecko semakin banyak, tidak sedikit pengembang biak gecko yang berhasil meraup cuan jutaan rupiah setiap bulan.
Keadilan, apa itu hak, apa itu kebebasan kan.
Itu tuh nggak boleh ada yang skip lah.
Yalah, tapi makanan di Manado kan enak-enak juga ya Do ya.
Kita mengingetin buat follow medsos kita.
Begitu pengiriman barang yang kedua, bayar yang pertama.
Kemudian pembentukan asam, terakhir pembentukan metan.
Dan apresiasi saya pikir harus diberikan kepada.
Demokrasinya harus lebih baik, demokratisasi berjalan baik.
Ke Semenanjung Korea lewat utara, lalu Amerika.
Tapi ini kenapa bisa ada perbedaan Pak Komarudin ketika kalau sebenarnya kapasitas yang paling proper dinilai oleh polisi adalah 8.000 tadi Pak Komarudin sampaikan ya.
Kalau masuk uang kuliah dari basket.
Nah, kalau lo tertarik untuk dengerin podcast episode yang lalu nih soal subsidi pembelian motor listrik gitu ya.
Abdul Fatah juga mengajak warga kampungnya yang menganggur untuk membantunya.
Pendidikan umum, pendidikan agama.
Cita rasanya kalau gudeg lainnya mungkin kebanyakan manis, namun gudeg Mbak Pirang ini tidak begitu manis.
Baking soda adalah kunci untuk membersihkan.
Minyak jelantah yang dapat dijadikan sabun.
Menurut Ibu itu akan membantu Ibu?
Dan juga pihak Telkom Group yang belum memberikan respon hingga dialog ini dimulai.
Nah, ini kan ketika kris, artinya kan ini yang tinggi.
Dan untuk membahas hal ini sudah bergabung melalui sambungan virtual.
Jadi apa pun yang sudah disampaikan oleh para menteri, itulah yang bisa kita saksikan.
Semula, pemerintah berencana mengimpor darurat 10 hingga 12 trainset bekas.
Berarti itu faktor terbesar mungkin buat Jabar juara ya? Atau gimana?
Itu Ami mengurusi overseeing ya.
Gitu ya. Kalau sekarang kan memang basket tuh lebih.
Dan inilah hal-hal yang saya rasa.
Sekolah Lansia Fatmawati di bawah Badan Kependudukan dan Keluarga Berencana Nasional ini sudah berjalan sejak tahun 2012.
Emang pada 4 tahun lalu tuh emang ideal banget.
Bahwa informasi akan dikuasai media sosial.
Cuman udah start dari 10 tahun.
Artinya dianggap sebagai daftar pemilih khusus gitu ya.
Ya, pokoknya kita berharap yang baik-baik saja ya di sana.
Emang seberapa besar kak itu perannya kakaknya Kak Cio dalam basketnya Kak Cio?
Karena ketersediaan ini menjadi tantangan.
Oh, berarti 2 tahun sebelumnya ini apa?
Dengarkan di Apple Podcast, Google Podcast, Spotify, atau di mana pun Anda mendapatkan podcast.
Jadi mudah-mudahan saja kali ini tidak ada yang harus mengantri 2 jam ya Bu ya.
Ibu, satu persatu dari bisnis itu tentunya akan didatangkan pula para pelaku bisnis dari Indonesia, kan begitu kan?
Saya kalau pakai dalam satu bulan beli yang isi 40.
Namun ada sejumlah perubahan dan penambahan fasilitas di setiap kereta.
Kalau dulu kan mau tau dari mana masih lewat radio.
Mengejar dan memukuli pemain Arema. Anda melihat ini seperti apa? Apakah ini sebenarnya yang bisa
Meskipun mereka di tengah musibah yang luar biasa.
Nah, kalau biaya operasionalnya KCI akan naik, kemudian siapakah yang akan menanggung beban kenaikan tersebut?
Permintaannya cukup banyak ya, apalagi karena harganya juga kompetitif ya. Oke.
Sesuai namanya, soto ini berbeda karena disajikan dengan udang besar, perkedel, dan kuah rempah yang dicampur dengan santan dan susu.
By the way. Sekarang udah hitungannya udah semester.
Makanya Bang Refli Harun itu agak kritis ya terkait menanggapi keterangan dari keempat menteri itu.
Sekarang main di Louvre, main di Louvre.
Lalu jenis yang kedua adalah
Jadi setiap kita ada suatu musibah atau apa.
Said ini kan, beliau ini kan punya putri ya.
Sangat yakin akan ada nanti.
Siang. Oh gitu. Ya.
Kita juga mau ngingetin jangan lupa follow akun medsos kita.
Selanjutnya kami persilakan calon presiden nomor urut 1.
Kalau kita baca memang DCT-nya luar biasa baik sekali.
saat bertugas di tersebut anjing k sembilan akan melakukan penyelamatkan
Mita Handayani, Kavijati, Bandung, Jawa Barat.
Jadi pemeriksaan khusus itu karena mereka melakukan langsung pemeriksaan-pemeriksaan.
Sebenarnya kan orang yang muncul di panggung politik ya itu-itu aja.
Peraturan Presiden Nomor 82 tentang Jaminan Kesehatan menjadi dasarnya.
Nah, kebetulan tuh di Batam tuh lapangan basket pertama itu di depan rumah saya gitu.
Hingga berbagai macam mitos yang dipercaya masyarakat dapat meredakan batuk.
Pada mereka yang merasakan lapar. If the Palestinian People are forced to go hungry, the least I can do is join them in some way. It's a small gesture.
Pesan Bang Rocky Gerung nih untuk capres-cawapres. Tiga capres ini, ya. Ya, capres-cawapres nanti.
Kalau kemarin kami punya benchmark di tahun 2020, targetnya 60% ini lewat.
Kita mau dengar kisahnya dari Anissa Pagi. Jago banget sih.
Baik dari Gusmus, Muhammadiyah, Romo Van Magnis.
Salah satu platform pinjaman online yang juga telah terdaftar.
Sampah popok sekali pakai ini biasanya ia buang ke tempat sampah rumah tangga.
Diterapkan di kebutuhan hidup itu betul-betul kami tidak ada yang namanya bicara tentang hidup untuk menaikkan gitu.
Dan mereka bisa memberikan pencerahan karena mereka orang yang paling berhasil pada level dunia dan ini menjadi input bagi banyak negara untuk melakukan inovasi serupa.
Dan ini juga tentu disediakan oleh pihak istana.
Ada permainan anak-anak dan lain sebagainya.
Tapi sebelum itu Kak Cio juga pernah seleksi untuk PON di Banten.
Dari rumah tangga 450 volt ampere, IESR menghitung ada penghematan 30 sampai 50 gigawatt hour.
Maksudnya masih logat-logat Bekasi gitulah.
Dan kami ketika menjalankan amanat, maka kami akan memegang prinsip.
Yang digelar di Motley Bauhaus di Carlton, Melbourne.
Sementara itu, pemerintah juga telah melakukan
Calon Presiden nomor urut 3, Bapak Haji Ganjar Pranowo SH MIB.
Masjid Katedral Moskwa terletak di pusat kota Moskwa, yaitu di Jalan Prospek Mira dan bersebelahan dengan Olympic Indoor Stadium.
Ini memenuhi unsur untuk masuk ke penyidikan OJK.
Matt baru nyampe di Jakarta.
Bahwa saya sendiri yang memerankan monolog ini.
Setinggi-tingginya kepada masing-masing calon presiden. Hadirin sekalian.
Barangnya karena akan muncul di sosial media ya.
Nah, Garuda diambil sama yang.
Kayaknya sih pindah sih. Pindah sih pasti sih.
Ini Kak Cio, sebelum kita ngomongin dunia basketnya Kak Cio dari udah lama ya, udah hampir 8 tahun, 9 tahun lah dunia basket.
Program sekolah lansia dibuat agar para lansia mampu mandiri.
Nah ini, Dok, ini kan kalau ngomongin basket di sana kan sebenarnya banyak juga ya pemain asal Sulawesi Utara ya, walaupun ya domisilinya tetap di Jakarta gitu kan.
Kejadian kita sebenarnya bukan hanya karena El Nino yang baru berlangsung.
Khususnya anak-anak gitu ya. Khususnya misalnya mencegah agar anak tidak menjadi korban dalam situasi darurat gitu ya.
Ini yang tidak diperhitungkan oleh pihak manajemen.
Ataukah salahnya itu post market, jadi setelah diedarkan.
Ia menyebut Indonesia disarankan tidak meniru berbagai negara di Eropa.
Kita dengarkan Chairman B20 Sinta Kamdani mengatakan soal promosi pemberdayaan dan juga inklusi perempuan.
Kenaikan pajak hiburan yang mencapai 40 hingga 75% menuai protes dari sejumlah kalangan.
Tapi ini mendasari pada tiga hal itu untuk dikembangkan begitu.
Soal pertahanan negara yang juga akhirnya rentan begitu secara keamanan cyber.
Mereka mengaku siap datang ke stadion dan mentaati semua aturan termasuk syarat wajib sudah divaksin booster atau dosis ketiga.
Bahwa meningkatkan kualitas layanan kepada pasien yang dirawat inap dan rawat jalan tentunya itu sangat baik.
Membuang sampah popoknya gimana Pak caranya? Atau di mana Pak? Yang Bapak lihat atau temui?
Nanti Permenkesnya sebentar lagi keluar sesudah Bapak Presiden.
Tahu juga ke depan biaya kuliah pasti lebih mahal.
Bahkan kembali meningkat kemarin di Semenanjung Korea antara Korea Selatan dan Korea Utara.
Silahkan siapa yang ingin adu pikiran.
Ataupun kelompok masyarakat. Stakeholder kita mencakup
Saya paling suka dengan dimensi seni, yaitu sangat menginspirasi, ya, sangat menginspirasi.
Dan upaya pengosongan lahan oleh PPK GBK ini dilakukan.
Jadi lakukan radical break di situ.
Museum Paleontologi Argentina merilis fosil spesies Titanosaurus terkecil yang pernah ditemukan.
Semua anggota harus melihat surat suara dengan jelas.
Menyadari karyanya terpampang di media sosial, perempuan kelahiran 1979 itu punya trik khusus merias makanan. Dia langsung melebar ke kiri dan ke kanan.
Sengketa pilpres dan ini mungkin pelajaran.
Komisioner tertentu angka milik pemerintah.
Sudah terbit juga PP nomor 5 tahun 2003.
Sementara itu, otoritas Oman mengumumkan surat edaran terbaru.
Gak suka misalnya gue tanya pertanyaan kayak Kevin.
Tentunya kami berharap agar Mas Rajif di sana sehat-sehat saja dan bisa menjalankan ibadah puasa.
Tapi ada satu hal yang saya kira patut diapresiasi.
Pemain katanya bilang, oh recovery-nya kurang nih kita, capek gitu.
Kemudian kalau ada fraud di sana kita lakukan penyidikan.
Ko Riko dibanding Kak Batam harus nembak sendiri?
Padahal sebenarnya nggak ngaruh-ngaruh amat ya sebenarnya.
Di memihak Korea Utara.
Iya, cewek-ceweknya kan banyak juga yang dari Bali.
Latihan nih nggak tahu kerasukan apa.
Nah, bawahannya, nah biasanya itu pembantu rektor itu di cabang yang apa yang ngebantu-bantu kegiatan di luar kegiatan-kegiatan mahasiswa di luar akademik.
Mampang Prapatan itu untuk menerima.
Apalagi saat ini sangat sulit untuk terurai.
Tapi yang berbeda adalah di tahun ini.
Saya itu penugasan yang harus diselesaikan.
Ketawa tiwi, foto-foto, masukin sosial media.
Serta perwakilan wilayah lainnya yang hadir bersama kami tadi.
Mulai dari maju, berlari, duduk, hingga menggonggong.
Selain itu, Derry berhasil mengungkapkan apa yang menjadi permasalahan.
Kalau dulu popok itu kan langsung ya habis diganti, langsung buang ke tempat sampah.
Itu kemudian akhirnya juga tidak membuat kita bebenah mencari sumber masalahnya begitu, Pak Alfons.
Mantan pemain PJ dulu.
Daulat rakyat untuk mengucapkan sendiri kepentingannya.
Tingkat cederanya memang lebih tinggi sih.
Namun jando di sini berbeda karena berasal dari kelenjar susu sapi.
Nah, ini juga didukung dengan tidak dibenarkannya ada takbiran antar rumah, takbiran di masjid.
Bahkan ketika nama Mas Anies dicabut.
Selamat sore, Bang Melki.
Saya ini pertama kalinya berpartisipasi jadi anggota KPPSLN sih.
Antara ke depannya antara pihak.
Saya support penuh dan sesuai dengan kesepakatan.
Udah bisa lihat pemain ini berkembang sampai nantinya.
Apakah memang semendukung itu atau linier dengan hasil survei yang Anda sebutkan tadi?
Jadi kalau nggak ada perdebatan, orang saling mengasumsikan tuh.
Tapi pesan kami, penuhilah kewajiban perpajakan ya.
Terus SMA 7 dulu sempat bagus juga.
Sehingga kemudian akan menimbulkan reaksi-reaksi tertentu yang tidak serta-merta begitu masuk.
Diperkenalkan pada Rabu 20 April sore di Gedung Bank Mega Tendean, Jakarta Selatan.
Karena minyak goreng curah akibat selisih harga yang terlalu tinggi.
Tidak ada ADART dan sebagainya.
Gue mau penasaran mau nanya soal ini deh.
Negara mana saja? Berikut informasinya.
Jadi itu sirkulasi, ya, circular economy lah yang kita harapkan.
Terus hari kedua, ketiga itu yang untuk umum misalnya.
Nah, bedanya adalah seperti saya katakan tadi, jika sebelum ini hanya 7 hari, bahkan jika kita sudah ada swab test,
Iya, pertama kecil banget ya, masih umur berapa tuh ya?
Mulai dari pembagian tugas masing-masing anggota.
Bahkan luar Jakarta jika akan berlibur atau hanya sekedar.
Itu saya kira tambahan yang perlu kami katakan kepada kawan-kawan sekalian.
Dan juga setiap siaran Good Morning itu yang bikin kangen juga di sini kan.
Kalau nih dari tiga capres yang ada sekarang.
Dan kita segera pergi ke pelayanan kesehatan.
Bisa kemungkinan ASEAN khususnya gitu ya menerima pengungsi.
Tujuannya, tujuan utamanya kan harusnya itu.
Yang kelima, ada Inggris Raya yang saat ini mencatat 9 kasus.
Yang selalu bikin happy di setiap pagi ya.
Sejumlah upaya dan di antaranya dengan melakukan impor beras, Pak.
Kemudian baru diputuskan sekarang dan keretanya baru.
Nah, ini gimana nih tadi sahurnya? Masak sendiri apa sempat sempat beli ini di sana?
Ada Demokrat misalnya, sangat bergantung terhadap sosok Pak SBY misalnya.
Nah, sebenarnya ini kan hal yang lama yang selalu kita inginkan.
Kan sekarang nih OJK menurut mandat dari Undang-Undang P2SK nih jadi penyidik tunggal di sektor jasa keuangan gitu ya.
Karena adanya boikot oleh lebih dari 100 organisasi Islam di Victoria.
Ribuan keluarga di sekitar kota dan kabupaten Bandung telah menjadi nasabah Bank Sampah Bersinar.
Dan kira-kira dari negara mana? Misalkan Jepang.
Berada di bawah lereng Gunung Merapi yang jauh dari hiruk pikuk suasana perkotaan.
Piala Thomas adalah hadiah yang diberikan untuk kejuaraan beregu putra, sedangkan Piala Uber adalah hadiah untuk menang kejuaraan beregu putri.
Yang membuat panggilan dan perintah suara pengguna jadi lebih jelas.
Abang di mata Bang Rocky nih, Indonesia Emas 2045 kan.
Jadi perlu diketahui juga oleh masyarakat bahwa anjing Kasmiran sebutannya.
Sebesar 31% pada 2030 dengan upaya sendiri.
Ini tersedia baik di rumah sakit pemerintah maupun rumah sakit swasta.
Bagi pengurus, bukan orang IT-nya.
Buku panduannya para farmasis di tanah air.
Gua SD di Bitung, SMP di Bitung, SMA-nya di Tomohon.
Di dalamnya termasuk HGB 262.
Telah dijalankan Pertamina, mulai dari pengembangan hidrogen hijau,
Dan di Depok kayaknya belum ada nih.
Apa kayak yang lain-lain yang aneh-aneh dulu. Iya.
Termasuk tempat sampah liar dan bantaran sungai.
Karena apa yang dipersoalkan bansos, kemudian juga apa namanya cawe-cawe presiden.
Untuk tahun 2023, baku mutu di Bandung bahkan sempat mencapai 50 mikrogram per meter kubik.
Makanya itu kenapa sekarang ini gue selalu bilang ke orang-orang,
Favorit gitu ya, umum ya.
Itu ya buat anak, namanya buat anak sih.
Ini beberapa saja ya, tentu ada kebutuhan-kebutuhan lain yang perlu diwaspadai.
Pria yang sehari-hari berprofesi sebagai nelayan ini merasakan manis pahitnya.
Di sini, hasil karya seniman Korea Selatan dipamerkan dalam instalasi K-Art.
Dan menambah optimisme kita soal keamanan cyber?
Atau satu dua yang juga Bapak lihat? Kalau
Banget di Filipina sekarang ini kan.
Makanya kita melakukan uji emisi di beberapa lokasi dan kita lakukan setiap bulannya, jadi satu kali satu bulan.
atau material tertentu dalam laboratorium kimia.
Dan pelaku industri pariwisata dan ekonomi kreatif ini.
Jadi emang top of mind ya.
The concept is really aesthetic and pretty, so.
Apa, di tukang las lah, di workshop, di tukang las bisa secara manual. Workshop. Iya. Oh, oke, ya. Oke.
Bahkan Singapura melarang transit di Singapura.
Yang tahu paling ini sih kayak mitos tentang kepercayaan setan-setan gitu deh.
Itu kemudian kebetulan aja kan kalau di Batam itu kan mungkin banyak komunitasnya kan.
Dalam rekonvensi serta bunga dan dendanya dengan jumlah seluruhnya.
Momen Lebaran adalah momen spesial ketika kita berkumpul bersama keluarga besar.
Vinanda Rahma, Akun Coro, Jakarta.
Lendi, iya itu siapa lagi sih?
Gugatan perdata ada di PN Jaksel sama di PN Jakpus ya.
Kalau perbandingan dari sini kan sepertinya 10 kali lipat.
Jadi emang biasanya pakai combo guard gitu sih, Kak Meldi.
Dia perlu misalnya ada KTP-nya, ada chipnya di tap.
Agar kemudian kebocoran serupa ini tidak terulang lagi di kemudian hari.
Peningkatan ini terjadi sejak awal bulan Mei hingga tanggal 18 kemarin.
tim liputan cnn indonesia daerah istimewa yogyakarta
Dan sehingga kita tidak menambah ya raihan gelar kita masih berada di 14 gelar begitu ya.
Ketimpangan antara Jakarta dan luar Jakarta.
Ah, nggak jadi deh, kan katanya udah ditebak dapet.
Dia bisa mendeteksi ada di mana.
Seperti ini, dengarkan di Apple Podcast, Google Podcast, Spotify, atau di mana pun.
Apalagi jumlahnya puluhan juta gitu.
Pengambil alihan Blok 15 kawasan Gelora Bung Karno atau Hotel Sultan.
Jadi keterangan yang disampaikan kemarin oleh Kadis Kesehatan DIY menunjukkan bahwa kejadian di DIY itu kurang lebih 13 kasus kalau saya nggak salah itu.
Tensi ketegangan kembali meningkat di Semenanjung Korea dalam satu pekan terakhir.
Kemudian ada beberapa hal lain yang menyamakan.
Jadi aku harus kurangin nih nasinya.
Tapi masalahnya nih ya, sekarang ini kan kita nggak bisa pungkir gitu ya, banyak banget kasus-kasus keuangan tuh yang sebenarnya dari lembaga-lembaga yang ilegal gitu.
Sebenarnya maunya hari Senin pagi kan hari ini.
Kembali lagi bersama gue Vincent Manahem dan teman gue.
Apa aja lu setiap hari lu?
Yang aneh-aneh gitu. Iya. Oke.
Oke, mungkin pendengar pengen tahu TPS itu kepanjangan apa sih?
Pelaporan ataupun pembayaran wajib pajak.
Pemerintah, institusi pemerintah.
Jadi semuanya itu akan seperti napak tilas begitu, Ibu.
Ancaman kebocoran data ini terjadi untuk semua pengguna digitalisasi.
Sementara di dalam sudah tidak memungkinkan lagi menampung kapasitas.
Tetapi sebuah tradisi kemenangan yang memang kita harus bangun secara pembinaan dari bawah sampai tim nasionalnya.
Jangan terlalu digunakan untuk yang panas.
Yang memang dijamin JKN juga.
Oh, itu jadi KJRI Melbourne di sini baru mendevelop sebuah sistem informasi baru.
Baik bencana faktor alam maupun faktor manusia.
Saat terjadi kebakaran pada Minggu kemarin.
Untuk mengurangi sampah, beberapa daerah di Bandung sesungguhnya sudah mengelola sampah rumah tangga menjadi produk bermanfaat.
Karena lembaga jasa keuangan ini lembaga kepercayaan masyarakat.
Gitu kan. Itu ada hal-hal yang ditakuti.
Kementerian Kesehatan menganjurkan penggunaan air purifier sama halnya seperti masker.
Ini menjadi favorit berbagai kalangan dari tua hingga muda.
Yang potensi produksi bisa dilakukan segera tanam.
Oke, Mas Dari, tapi kalau kita flashback, kita balik lagi ke 2019.
Lagi-lagi juga ditambah karena persoalan dua Korea ini menyangkut dengan negara-negara di sekitarnya.
Terakhir Pak Tongam nih, ada nggak sih Pak pesan dari Pak Tongam nih ya kepada masyarakat gitu tentang jaminan perlindungan gitu ya kepada masyarakat, kepada konsumen dari sisi penyidikan OJK?
Tapi lu di band Perbasi berapa lama tuh posisi?
Sebesar 2.200.000.
Untuk nantinya bisa hadir di dalam Istana Negara.
Kalau bisa jangan. Makanya kita basic fundamentalnya.
Dari seluruh rangkaian debat yang telah diselenggarakan.
Dan oli bekas biasanya. Oli bekas kita oleskan agar nanti mudah lepas dari alat pencetaknya.
Aduh ya ampun, kalau nggak ngajak berantem minta dipukul lah gitu lah.
Ya, terus dia bilang.
Mulai bulan Maret itu kita sudah tersedia beras produksi dalam negeri yang cukup.
Ibu, kalau Jogja itu banyak sekali.
Tetapi juga suara hewan.

Sampah di sejumlah tempat pembuangan sementara termasuk di beberapa trotoar di Kota Bandung menumpuk.
Sementara 1.000 itu adalah di tingkat pengecernya, pedagangnya.
Kelas 10 tuh gue pindah ke Amerika.
Karena kita semua pernah mengalami.
Oke. Thank you ya Kak Cio. Tuhan berkati Kak. Stay safe.
Atau maksud saya surplus pangan yang terjadi setiap tahunnya.
Apakah masuk juga di ranah penyidikan OJK?
Saya bilang di tengah gempuran BUMN selalu dibilang banyak utang.
Tujuannya sih sebenarnya bukan mengajak mereka untuk main basket, enggak, karena menurut gue basket itu
Dukungan itu datang dari keluarga, teman, dan tetangga.
Terakhir yang mampu bayarnya mungkin bayarin buat yang beasiswa kali ya.
Ada yang pernah bilang bisa sampai subuh malahan.
Terang dan benderang dan mudah dipahami masyarakat.
Dan apa yaudah mau coba seleksi di Banten.
Dari Jogja Utara, kita bergeser ke pusat kota Yogyakarta, tepatnya di kawasan Kota Baru.
Tapi kalau dibebankan kepada negara sesuai.
Lalu juga banyak narasi-narasi yang mengatakan bahwa.
Baik, terima kasih koresponden CNN Indonesia Ausriun Dholu atas laporan Anda.
Vietnam juga baru mengalami kebocoran data yang masif. China.
Itu tercatat sebagai barang milik negara.
Harganya dibanderol mulai dari Rp15.000 hingga Rp35.000 per porsi.
Ada anak-anak yang mau belajar seni tari.
Dengan adanya pembantaian di Gaza.
Kalau dibandingkan dengan puluhan miliar kalau menggunakan KRL impor bekas.
Kalau berbicara soal Uber atau Uber Cup, ini merupakan pertandingan khusus putri begitu.
Tapi mengisinya bukan pakai cara yang biasa nih pemirsa.
Latihan box jump gitu, enggak.
Diumumkan bahwa acara buka bersama atau iftar dinner.
Dan ingin anak-anak belajar lebih banyak tentang konservasi lingkungan.
Apa penyebab dari peristiwa ini.
Dalam upaya meskipun terjadi katakanlah situasi geopolitik tidak menentu.
Baik, terima kasih pertanyaannya, Mbak.
Dan melakukan intimidasi dalam bentuk ucapan maupun tindakan.
Di masjid ini terdapat Museum Islam yang menceritakan sejarah perkembangan Islam di Rusia dan proses pembangunan masjid.
Sekarang main ke Jurda, ke Jurnas.
Kesehatan dalam hal ini adalah.
Iwan Hermawan, Riki Maulana, Jakarta.
Atau evakuasi ketika terjadi bencana.
Ada rencana kak ke sana kak keluar?
Ditambah lagi dengan adanya varian virus baru yang dari India, yang dari South Africa.
Tinggal dia cari, klik, klik, klik, klik, mana rumah sakit sekitar sini.
Pengiriman foto ke keluarga besar atau ke media sosial memakai format HD atau dokumen file agar kualitas gambar tetap bagus dan tidak pecah.
Bukan tidak mungkin gadget ini akan berkembang pesat nantinya.
Mengenai bagaimana kalkulasi mengenai TH Thalia.
Penyebabnya ini sendiri masih diduga masalah suku cadang selain cuaca buruk.
Mampu memadukan konten digital dengan dunia nyata secara mulus. Jadi kita rekam dari sini ya.
Tapi dibandingkan modal BUMN yang sampai 3.000.
Sementara biaya kebutuhan hidup terus merangkak naik.
Dari food stall juga beberapa sudah mengkonfirmasi ke saya.
Asal mulanya sih warung kopi aja.
Nah, ini koordinasi yang sangat kuat juga dari kepolisian dan OJK.
Atau yang Terlalu hancur atau terlalu kenyal ya. Atau terlalu keras juga nggak enak gitu.
Sekarang sebutan halusnya Pemain binaan. Binaan.
Dengan Amerika maupun negara negara anggota G20 yang sifatnya multilateral.
Bukankah itu kemudian menjadi sebuah pemakluman ketika kita membandingkan bahwa di negara besar pun,
Dulu latihan sehari 2 kali, jam 5 pagi, jam 5 sore, dan itu intensitasnya tuh tinggi banget.
Meremajakan armada yang akan segera purna tugas.
Bapak Haji Anies Rasyid Baswedan, PhD.
Untuk anak-anak muda yang sekarang rasanya menjadi pas untuk mencoba ini.
Gegap gempita demokrasi mulai terasa.
Itu sampai lebih dari 2 kali lipat mereka itu bilang bahwa mereka merokok gitu.
Dan kemarin lucunya Marcel juga ngomong.
Jadi kurikulumnya berdasarkan kebutuhan mereka.
Surat permohonan, termasuk juga.
Apakah Kemen PPPA sudah mendapatkan data informasi terbaru?
Maksudnya yang namanya orang Indonesia ini kan.
Jadi kami penghitungannya ikut rekapitulasi itu tanggal.
Saya nggak tahu ya, maksudnya kadang kan.
Tapi sebetulnya substansinya apa yang mungkin bisa berdampak pada apa yang terjadi belakangan ini?
Nah, kita peraskan air jeruk nipis ini ke atas.
Kalau sempet dengar-dengar isu soal produksi Indomie terhambat.
Kelompok masyarakat Muslim yang cukup besar.
Jadi bagian dari sejarahnya mereka juga gitu.
Dan aktivitas-aktivitas yang mendukung seperti euforia Idul Fitri.
Jadi ini pergerakan sudah berjalan.
Anda ingin mendengar cerita-cerita seperti ini?
Pesawat ini khusus dan semua kepala negara tentunya diberikan fasilitas yang mumpuni, termasuk juga fasilitas helikopter ya begitu ya, dan buatan Amerika Serikat.
Jadi sedikit lebih mahal daripada yang konvensional.
Ya, berdasarkan tahun-tahun sebelumnya.
Ke luar negeri untuk belajar.
Tetapi pertanyaan yang cukup tajam belum tentu itu bisa menghasilkan atau bisa menjawab dalil dalil dari para pemohon tersebut.
Nah, terus kalau 15 Februari baru diambil, ngitungnya gimana ya?
Bikin makin tadi original, tadi chef bilang coba original dulu.
Di satu lokasi saja, Wisnu menemukan tidak hanya satu, dua, atau tiga, namun banyak sampah popok.
Saat membawakan Good Morning.

Menarik banget soalnya kalau misalnya udah dikontak klub IBL ini, aduh ini nggak jauh-jauh, ini pasti di Perbanas ikut Liga Mahasiswa paling 2 tahun ya, Cen.
Mari kita sambut calon rookie IBL.
Ini kan sangat kecil bila dibanding dengan kebutuhan bulanan.
Itu juga langsung tepar tuh besoknya.
Dan juga makanya ada pemain ntar satu yang nggak mau main di luar kota.
Anak-anak generasi zaman sekarang itu sangat audiovisual.
Eh sorry, kalau pindah memilih sih udah tutup ya.
Ya ambil yang bagus bagusnya aja.
Kelompok perempuan, dan yang kedua adalah penyandang disabilitas.
Kita tidak menjumpai adanya misalnya organisasi formal.
Nah itu gimana tuh kak orang tua tuh posisi tuh?
Sampah popok juga bukan merupakan sampah prioritas untuk diolah.
Karena gue harus cuci nilai dulu. Jadi ya udahlah, Januari baru skripsi.
Oleh karena itu saya sudah mengimajinasikan kalau bahasa saya.
Lalu kita bersihkan, kita gosok dengan
Transisi energi low carbon tidak bisa dilakukan dalam waktu singkat karena konsumsi bahan bakar fosil masih dibutuhkan.
Jadi ditunda lah istilahnya gitu kan.

Ini sama dengan 80% dari cadangan minyak Arab Saudi.
Sampai generasinya Yesaya aja masih dilatih.
Hong Kong bahkan menetapkan Indonesia dalam kategori penularan.
Indobuildco mendapatkan HGB itu berdasarkan apa?
Jadi dari sisi pengurangan waktu itu.
Kemudian setelah lama berkarir di luar negeri, ia pulang ke Indonesia dan sempat menjabat Division Head dan Senior Vice President Indonesian Bank Restructuring Agency atau Badan Penyehatan Perbankan Nasional.
Selama Mami di Indonesia itu yang jarang.
Karenanya, selain keahlian teknis, kelihaian dalam berdiplomasi juga diperlukan.
Terutama di bagian atas pancake.
Termasuk juga bagian produksi.
Tapi kan dengan banyak perhitungan Kang Emil akan berbicara.
Nah ini penasaran sih, ini namanya kan Casiopea Manuputty. Ini bacanya gimana nih? Gimana? Casiopea atau gimana?
Nah dulu ada sempat kepikiran bulu tangkis atau enggak?
Teknologi tidak pernah berhenti berkembang dan kali ini kehadiran robot pemindai raksasa menjadi inovasi baru dalam proses pengelolaan gudang menjadi lebih efisien.
Gue sampai nanya ke banyak orang tuh yang
Pada kenyataannya tidak ada drama kok.
Geser lagi dari negara-negara Arab.
Dilansir oleh cnnindonesia.com, pada perhelatan Pilkada Jakarta, Partai Golkar akan mengusung nama dari kadernya sendiri.
Robusta dengan harga Rp72.000 per kilogram.
Sih sebenarnya bagus sih.
Tapi kita nggak keluar-keluar sih, nggak keluar-keluar, cuman itu aja lah ya.
Kita mulai dari tiga bagian.
Lu ternyata jago banget gitu. Terus datang ke Indonesia,
Pas gue liat di YouTube gitu ada beberapa.
Karena cuma satu satunya juga anak anak dari daerah kan.
Karena hujan sudah datang menurut ramalan BMKG.
Untuk seorang Ridwan Kamil menurut Anda, Mas Toto?
Perlu ada penilaian ketat terkait aspek klinis dan fasilitas di rumah.
Sangat sakit dan sangat kejamnya bagi seorang ibu yang melahirkan anaknya.
Jadi tasnya banyak, warnanya juga seragam.
Geotermal juga dinilai lebih menarik bagi konsumen industri.
Pada saat acara.
All Star Asia karena dia satu-satunya dari.
Eh, lu dari SMP berarti tinggi lu berapa SMP? Udah 180-an dong berarti?
Kan ada aturan politik di Indonesia.
Mulai dari melacak narkoba, mendeteksi bahan peledak,
Iya, boleh, boleh, boleh, boleh.
Kemudian hari Sabtu siangnya, kami juga mengundang pihak manajemen ke Polda Metro Jaya.
Dan hal itu dapat membuat polusi udara terperangkap di dalamnya.
Selain menghasilkan biogas, endapan kotoran sapi dari dalam digester juga menghasilkan slurry.
Oke, Bu Atalia, tapi saya juga ingin mengkonfirmasi kepada Anda secara personal.
Pemerintah Kota Bandung saat ini masih menyasar ke sampah organik.
Jadi ya kok.
Karena memang di saat ini saja masih terjadi.
Wih, duh, duh, duh, duh, duh, duh. Gaji. Bayangin.
Selain futsal, ada pula kelas tari.
Untuk golongan atau kategori peserta mandiri.
Dan mau menerima betul Korea Utara.
Tapi di surat konfirmasi tilang elektronik ini buktinya terpampang nyata pelanggarannya.
Kalau nggak salah Adi, terus Faisal juga baru.
Yang kemungkinan akan terjadi bila sistem baru BPJS ini diterapkan.
Daging yang empuk dan segar dengan olahan bumbu yang kuat menjadi daya tarik tersendiri bagi pembeli.
Buah itu kita dapatnya entah manis entah asam.
Selamat datang pemirsa di segmen Sehari Menjadi.
Jadi waktu itu masih ada waktu untuk apa sih namanya santai-santai dulu dari UPH ke PON.
Super kombinasi dengan topping.
Pada tahun 1970, ia membuka usaha bengkel dinamo di kawasan Bratang Gede.
Baik, harga ayam kampung lebih stabil daripada harga ayam negeri.
Saya belum lihat Tantu buang sampah sembarangan.
Dengan bahan narkoba itu tadi.
Dan menjelang Idul Fitri, ratusan K9 dan puluhan turangga.
TNI Polri. Kenapa harus di
Kalau kita bicara ini pengolahan sampah atau limbah popok bayi.
Bahan kayu perkebunan. Memang dari awalnya sudah ada perkebunan kayu khusus, baik untuk kertas dan lain-lain.
Kemudian kami juga menemukan data.
Banyak orang akhirnya jadi korban hoax dan akhirnya timbul polarisasi.
Ini juga menjadi salah satu hal yang buruk, Pak Komarudin.
Di sebelah juga dari luar negeri ya, dari Korea ada Subeng.
Juga jangan menyamakan organisasi FIFA.
Yang pertama, buatlah kalender kegiatan untuk diri sendiri yang diikuti dengan komitmen.
Bagaimana para warga seperti yang Anda bisa lihat di layar kaca Anda.
Untuk menguasai teknologi satelit dibutuhkan kolaborasi dengan negara-negara maju yang telah menguasainya.
Ada 26 negara yang termasuk di anggota visa Schengen.
Inilah kenapa FIFA selama 2 tahun ke depan akan memantau transformasi sepak bola di Indonesia.
Dosen Psikologi Pendidikan Universitas 17 Agustus 1945 Surabaya, Suhadianto.
Jatuh pada 24. Kalah di
Ebenezer itu apa? Ebenezer di mana tuh?
Nah, terus lu berarti lu sampai SMA itu di klub elit itu?
Sebagai contoh, di Masjid Baitul Makmur.
Dan apakah nanti hasilnya.
Nah, ada beberapa isu yang menjadi fokus CNN Indonesia pada debat kali ini.
Ini harus setelah disusun, didinginkan dulu di lemari es.
Ini yang memberatkan masyarakat lah, soalnya kan minyak goreng namanya ibu kan butuh ya.
Sekarang kita coba makanannya langsung ya.
Tetapi juga jangan menghakimi.
Supaya itunya apa itu kalau istilah kita itu apalah.
Misalnya Jaren Kram sama siapa, ntar Jaren Kram sama Andre.
Tuh pemirsa, gampang banget kan ternyata.
Atau di belakang kita juga perlu pertanyakan apakah memang.
Melainkan menggunakan baterai listrik untuk menjalankannya.
Mas Tulus, sebelum soal ngomong pindah asuransi ya.
Jadi nyokap gue baru dateng mikir kayak ngeliat seneng gitu loh. Wah, ini bagus nih kayaknya.
Jadi kan dulu gue SMP pertama kali masuk SMP di Santo Yosep kan.
Nah, Presiden Lee Myung Bak karena datang dari partai People Power Party juga.
Wah, ternyata itu batu di jalanan.
Wah, kaki pegal-pegal kini sudah segar lagi.
Tapi yang menjadi pertanyaan adalah ketika biayanya mahal, kemudian waktunya panjang.
Preventif adalah sesuatu yang paling bagus.
Itu mempunyai sel sperma yang lebih aktif dibandingkan laki-laki yang jarang mengkonsumsi tomat.
KAI menambahkan USB charger port.
Satu persatu anggota TGIPF keluar dari ruang rapat.
Oleh karena itu pada saat satunya tidak hadir dan kita panggil kembali tidak hadir.
Pada badan usaha negara saja.
Bukan mendirikan republik untuk kepentingan dirinya, golongannya, ataupun keluarganya.
Helikopter ini sudah mempunyai spesifikasi dari kebutuhan militer.
Dan kejadian ini sudah dua kali sebenarnya.
Lalu kebijakan ini dilanjutkan oleh Presiden Roh Moo-hyun.
Saya udah pernah coba pakai Vision Pro, tapi saya tetap harus colok Bluetooth keyboard ya.
Ini sebagai satu peluang, peluang bagaimana kami mengedukasi.
Udah ada klub lain yang menawarkan Winston.
Adonan kemudian dipanggang dalam suhu 250 derajat Celcius.
Lalu kemudian belum bisa bersekolah, lalu kemudian hal-hal yang sifatnya.
Dan warga yang berasal atau
Kisah di antara dataran dan lautan yang tak bisa menyenangkan semua orang, namun tetap bisa diterima.
Dan terhadap tata kelola pertandingan sepak bola di Indonesia.
Umurnya terlampau lumayan beda nih, 4 tahun nih sama Hengki sama Papen nih.
Bukan memberikan bansos untuk kepentingan yang memberi, tapi untuk kepentingan yang diberi.
Dan kita optimis itu pasti akan lebih murah. Kalau dari bahan bangunan dindingnya, sama-sama dinding head to head misal dengan batu bata, itu kita bisa reduksi 20% lebih murah.
Gimana untuk menyeimbangkan energi yang ada di tubuh Marco.
Yang diunggulkan ya pada beberapa tahun terakhir ini itu adalah salah satu dari 5 daerah pariwisata tersebut, Bu.
Kayaknya bakal besanan sama temennya Cio sendiri.
Hiburan ini juga harus kita lihat dampak sosial, lingkungan.
Misalnya itu yang paling sering itu cucian.
Nah, kalau kita bicara cadangan.
Oleh 22 orang pemohon yang tergabung dalam Asosiasi Usaha Spa dan Hiburan.
Pinternya yang kalau gue pribadi secara pribadi bisa membuka hal yang gue nggak tahu.
Tapi kan di daerah lain juga ada juga banyak yang mengaku bahwa mereka juga sempat meminum obat jenis sirop ini.
Maka dibatasi hanya 15 orang untuk status wilayah yang saat ini menjadi PKP ataupun perintah kawalan pergerakan.
Apalagi kalau Anissa Pagi kan ini udah tahun keempat ya.
Melihat apa yang dilakukan oleh pelanggan-pelanggan aku gitu. Nah, ini lakuin aja enggak gimana kita.
Rencana kembali dibukanya stadion untuk para supporter ini disampaikan langsung oleh Menteri Koordinator Kemaritiman dan Investasi, Luhut Binsar Panjaitan.
Lalu kemudian upaya-upaya pendampingan psikososial ini juga dengan berbagai mitra.
Namun salah satu hal yang menarik adalah bagaimana Ketua Umum PDI Perjuangan.
PJ. Kemudian saya bisa bantu-bantu.
Sampai sekarang bisa dibilang gue ya masih bagian dari elit.
Ini mimpinya, mau atau tidak.
Dan juga pers tahu bahwa.
Kalau sudah tak terlihat lagi warna putih jandonya, saatnya potongan jando ditusuk.
Sadar bahwa data ini sangat penting.
Terus kita lanjutkan dengan sholat isya dan sholat tarawih.
Nah, ini bahan-bahannya sudah siap semua, ada daging, ada ikan, ada sayur dan buah.
Setelah rambut kuda dipotong dan bagian tubuh kuda dibersihkan.
Saya ada di posisi itu dan semoga.
Dan jadi kayak itu bisa memakan waktu sangat banyak.
Tapi kalau bicara soal sosial media ini jadi salah satu yang menarik.
Sampai ke sana kita ketemu si emak.
Kalau TPS kita nggak kayak di Indo ya, beda dikit karena ini di diaspora.
Seberapa efektif kemudian ketika sudah dikoordinasikan dan rasanya seperti minta tolong pada BSSN begitu?
Empati buat tokoh saya.
Kita mengatasi masalah-masalah fundamental.
Gue ngerasa kayak kok B aja gitu ya. Kayak nggak ada.
Pada saat perizinan dengan pihak kepolisian.
Tapi jangan dimakan, bukan untuk dimakan.
Tapi gue penasaran deh, kalau regulasi DBL sekarang tuh boleh main ngepres nggak sih?
Karena yang kita harapkan adalah kepentingan.
Bentuknya yang unik dan rasanya yang enak membuat makanan.
Wajib memantau kondisi kesehatan pasien dari rumah ke rumah.
Risiko selalu ada gitu ya. Risiko selalu ada.
Dan maksudnya untuk data yang kita nggak share aja itu gampang sekali di-hack.
Sempat viral di media sosial, sejumlah wanita menggunakan campuran shampoo dan kopi untuk keramas.
Nah, jadi ciri-ciri dari sate jando kalau sudah matang nih.
Termasuk di antara organisasi yang menandatangani surat pernyataan.
Itu juga kita mengadakan meeting.
Yang dialami oleh orangnya sendiri.
Mengapa hal tersebut akhirnya menjadi rebutan negara-negara terutama dari China ini sendiri?
Karena ditakuti bahwa situs pajak.go.id.
Di antaranya adalah jangan sampai kemudian karena anak-anak ini berpindah ke tempat pengungsian.
Si rumah sakit punya 25 ruang perawatan.
Di pusat gitu ya, dari daerah semua tetap terakomodir.
Ini adalah bisa dikatakan pertemuan antara UNCLOS.
Dari hewan peliharaan Mas Dery itu apa selama ini?
Harusnya memang senang dengan konsep meningkatkan mutu kualitas daripada layanan dirawat di ruang perawatan.
Misal yang paling terkenal itu adalah ketika Presiden Kim Dae-jung mengenalkan kebijakan namanya Sunshine Policy.
Jadi hubungannya baik dan beliau kemarin pulang dari haji ya, saya rasa hubungan yang sangat positif.
Kalau Anda mengatakan tadi kan seakan memang rasanya soal keamanan itu harus terus diperbarui.
Tapi kita bermitra untuk apa?
Coba dong ceritain momen-momen lebarannya di sana.
Dan untuk sebagai alternatif juga beberapa masyarakat dapat memilih.
Itu akan sangat mempengaruhi kepada ketersediaan gabah.
Saya dari KPPSLN TPS 10.
Anjing K9 unit handak mampu mendeteksi keberadaan sejumlah bahan yang bisa memicu ledakan.
Ada juga, maksudnya teman kalau kita ngerasain.
Kalau misalnya emang works di basket ya.
Oh, kampus yang bagus apa?
Oke, kalau misalnya hari ini sebenarnya masih hari pertama ya di Kanada.
Jadi yang jadi pertanyaan itu, Bang Doli.
Jadi guncangan ini kita berharap bisa dikelola dengan baik.
Yang sudah kita ajak kerjasama tersebut.
Termasuk karena secara etika apakah kalau misalkan Kang Emil maju di Jawa Barat.
Ya, hampir setiap orang pasti pernah menunda pekerjaan.
Lalu kita lihat secara detail lagi ya.
Dalam berdemokrasi sesuai Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945.
Dok, tapi lu SD, SMP di Tomohon atau di mana?
Agar mereka bisa menyikapi dengan positif.
Apakah langsung lapor ke OJK atau tetap bisa kayak
Aduh, enggak sih sebenarnya kalau boleh tahu. Waktu itu gue ngerasa kalau gue itu pasti kalah sama anak Bandung.
Saya cuma mohon doa sama supportnya aja sih.
Dan jadi gini, dia selalu tekanin dia tuh punya tiga latar belakang.
Tapi sebenarnya memang seru banget kalau misalnya setiap liputan.
Lebih baik putar balik begitu ya? Kita bisa melanjutkan. Iya.
Nggak boleh berhenti, tetap jogging 2 jam.
Sudut Kota kali ini akan membahas soal Ancol, dari rasanya yang asin hingga manis dengan nuansa hore hingga horor.
Kalau gue lebih percaya Marcel aja.
Apalagi dengan proses penghitungannya yang sangat rumit.
Membeli sedikit dengan membeli banyak ya.
Tapi sebelum saya diizinkan menjadi seorang aswadada atau sebutan lain untuk sang penunggang kuda.
Itu beberapa program unggulan kami.
Terus rasa deg-degan memilih baju.
Nah, ini apakah masih terus gitu pelan-pelan pelimpahan kasus dari kepolisian juga ada kah?
Tetapi juga ladang edukasi tentang manfaat mengurangi polusi dan emisi.
Selanjutnya, letakkan daging, sayur, telur, dan bunga untuk menutupi seluruh bagian nasi.
Yes, reward nggak berupa cuma makanan ya.
Dan untuk mengetahui bagaimana kondisi di kantor pajak jelang akhir pelaporan surat pemberitahuan tahunan atau SPT,
Sebelum jeda tadi dikatakan jadi ada skema-skema tertentu tergantung Kang Ridwan Kamil ada di mana begitu, Bang Doli.
Teman-teman saya karaoke yang lain juga akan sama nasibnya seperti saya.
Gudeg yang satu ini sempat viral karena penampilan penjualnya yang eksentrik dan berbeda dari penjual gudeg lainnya.
Lu awal awal mula basket tuh kapan sih sebenarnya?
Tempat sampah biasa bercampur dengan sampah plastik dan sampah organik.
Telur gobal gabul ini kalau dimakan ada sensasi kretes.
Tetapi pada akhirnya nanti kan yang pada saat kita maju atau siapa pun yang kita munculkan.
Akan diterjunkan untuk membantu pengamanan.
Bukannya kalau udah kayak gitu SMA mah udah tutup ya?
Maka paling tidak itu juga akan mendapatkan data atau bukti atau apa yang kurang komprehensif.
Ya, Bang Melki, tadi Anda menyebut memang di DIY ada 17 dan itu juga mereka tidak mengkonsumsi obat sirup begitu ya Bang ya.
Dia keras atau emang strict orangnya apa gimana?
Terus saya juga punya.
Jadi selama kita berkegiatan itu sering kali kita adalah beberapa popok itu kita bersihkan gitu.
Itu udah nggak ngangkat ketika pemerintah menerapkan 1, sekian persen sampai 7% itu.
Saya juga maju di Kota Bandung begitu, itu apakah seperti apa?
Ada beberapa spa juga kami ajak promosi ke luar negeri.
Nah, terus dan di hari H pencoblosan kami juga nanti diajarin.
Ini masih dalam tahap ini ya diskusi kami begitu, karena tadi saya masih.
Dari A sampai Z lah gitu kan.
Kenapa kita belum bisa seoptimal mungkin ya.
Maka Malaysia dalam hal ini lebih longgar, Mas Iqbal.
Dengan angka polusi 44 atau masuk kategori tidak sehat.
Total ada lebih dari 500 ekor anjing K9 dan 40 kuda turangga yang tersebar di seluruh penjuru tanah air.
Emang waktu itu Banten siapa aja lupa ya, Abo ya?
Sebenarnya dulu sebenarnya kampus sebebas itu gitu ngomongin politik.
Oke, itu pesan capres-cawapres Turan.
Yang artinya bahwa masyarakat yang datang pun.
Setiap hari Masjid Katedral Moskwa selalu mengadakan berbagai kegiatan Ramadan seperti sahur bersama, buka puasa bersama, dan sholat berjamaah.
Tidak ada juga yang mengarah kepada keuntungan bagi pasangan pemohon satu dan pemohon dua.
Antara yang Dear Lovejoy sampai yang kemarin yang Mei.
Ada juga beberapa jenis satwa yang tidak hanya akrab dan menjadi sahabat manusia.
Jadi apa yang menjadi kebutuhan pekerja buruh dari mulai sewa rumahnya, kemudian dari mulai pendidikannya,
Tidak akan menyulitkan bagi pelaku industri.
Dampaknya, sampah popok menumpuk bahkan tercecer ke saluran air, sungai, dan laut.
Bukan saja kepada pemilik Indobuildco.
Kapan kita harus membeli dari petani dalam negeri.
Jadi mungkin kalau dipakai tiap hari ya bisa meningkatkan pemakaian listrik.
Prosesi pengosongan, tapi dengan cara yang sangat persuasif.
Misalnya dia menjadi lebih cemas.
Resistensi dari dalamnya tuh kuat banget ya, Pak?
Mas Terry, permintaan yang paling unik nih.
Kayaknya saya juga kangen masa-masa belajar.
Gitu ya. Oke. Gitu. Artinya tadi disebutkan sudah tadi ya, secara garis besar keunggulannya bahan material yang sudah dicampur popok apa aja tadi, Mas? Ya.
Berarti minimal jumlah tempat tidurnya.
Mengapa hanya dua perwakilan, Ibu, kali ini?
Karena misalnya nih lagi di kampung, misalnya mama pergi ke pasar nggak pakai helm.
Ya udah, boleh banget untuk pakai playing account itu.
Hubungan saya sangat baik, tapi kembali sebagai ketua PSSI saya harus profesional.
Nah, lalu bagaimana ini bisa terjadi?
Selamat malam, Bung Bram. Semoga sehat semua ya, merdeka kita.
Kandang kita menjadi bersih.
Kami yakin hari ini lebih dari.
Oke, jadi kalau untuk pemilu ya.
Kalau yang VIP berapa gitu gue lupa tuh yang di bawah basement itu di sana tuh yang pojok. 25.
Oke, ini pertanyaan kedua ya, Bu ya.
Untuk mengosongkan lahan pada Blok 15 kawasan GBK ini telah berakhir.
Sementara pemerintah dari kemarin selalu berpolemik terkait dengan kandungan materialnya harus digunakan produk dalam negeri.
Lahirnya di Jakarta. Jadi papa Ambon, mama Manado.
Itu bisa menjadi beban untuk ekonominya yang memang sudah baik.
Terus nanti isiannya akan ditaruh di tengahnya nih.
Lebih dari 4 juta bayi lahir di Indonesia setiap tahun.
Kemudian ada stereotype terhadap supporter gitu. Ini yang menurut saya sering terjadi dalam.
Oke, tapi kalau untuk nyoblos yang udah yang keberapa kali?
Mungkin lebih ke sisi etika pembuangan sampah residunya gitu kan.
Dan itu akan membantu dalam politik kesehatan kita.
Yang penting bagaimana kita bisa memastikan profesionalisme.
Elma memilih untuk membuang sampah popok tersebut ke lokasi daur ulang.
Sebenarnya kan Gudeg Bu Marjo namanya.
Cuma Yesaya doang yang balik ke Tangerang ya kemarin ke Taneo ya.
Tapi gue nggak tahu tim-tim itu udah siap belum gitu.
Misalnya distribusi bantuan yang telat gitu ya, lalu kemudian mengancam anak.
Jadi malah waktu itu Ami memang beneran.
Tapi kalah juga di semifinal gara-gara ketemu Semansa gue tahun 2015 tuh.
Apakah bagian dari pelayanan itu sendiri?
Memberikan minyak goreng ini ke mana?
Perebutan Laut Natuna Utara ini akhir Agustus 2023 ini ramai lagi.
Terus habis itu tawarin kalau ngomong sama Ko Riki, kalau menurut saya teh ini bagus yang Satya Wacana karena banyak pemain muda.
Bukan PSSI melakukan investigasi.
Zainuddin Amali yang juga sebagai Wakil Ketua TGIPF usai rapat mengatakan,
Berapa besok nih? Ini belum balas.
Artinya, masing-masing calon peminjam itu tahu berapa sih limit pinjamannya, berapa sih bunganya, berapa sih biaya-biayanya.
Ya, standar kita sama dengan standar mereka.
Tempat ini mengintegrasikan teknologi.
Jadi memang yang perlu kita jaga di sini adalah jangan sampai kepercayaan masyarakat itu merosot gara-gara adanya tindak pidana di sektor jasa keuangan ini.
Selamat malam Prof Susi, Kang Ujang.
Kesejahteraan sosial, dan inklusi.
Iya, gue sih ngerasanya juga kayak gitu. Karena mungkin sama-sama timur ngerasa jadi kayak nyambung aja gitu.
Jadi kebetulan tuh di kelas itu tuh nama Andi itu ada dua.
Dan sebenarnya layout yang diajukan atau yang dilihat oleh kepolisian ini proper atau tidak?
Gue sebenarnya ada sekolah nih, ada orang.
Di mana mereka itu memberikan apresiasi kepada orang-orang yang bukan yang tidak tepat tentunya.
Jadi jangan yang namanya juara itu euforia.
Jadi kita akan selalu try a lot of new ideas untuk berkreasi looknya semenarik gimana, semenarik apa pun gitu.
Tapi kalau dalam sustainability dalam bidang budaya itu apa yang dimaksudkan?
Mulai dari nama bank, nomor rekening, saldo, dan nama lengkap.
Dan tentu.
Karena ini saya ingin fokuskan untuk membantu persiapan U17.
Sehingga kita maksimalkan apa-apa yang kemarin belum sempurna, kita maksimalkan.
Dalam Perpres yang ditandatangani pada 8 Mei 2024 itu,
Itu jika terlambat misalnya di 1 Mei.
Kemudian nama menantu Presiden Joko Widodo yaitu Bobby Nasution juga sudah diberikan surat penugasan dari Partai Golkar untuk maju dalam Pilkada Sumatera Utara sebagai bakal calon gubernur.
Kalau untuk orang pribadi.
Jika pada debat sebelumnya diawali dari kandidat nomor urut 1, di debat kali ini akan dimulai dari
Selepas dari BPPN, ia kemudian bergabung di Farindo Investment.
Itu sangat membantu kita dan dilimpahkan.
Jadi biasakan untuk menerima poin kendati mungkin samar-samar poin itu.
Artinya ada beberapa orang yang tidak dia kehendaki kan. Ada yang dipesankan ya.
Jadi masyarakat Indonesia sudah terbiasa dengan bocoran data kependudukan yang bocor ini.
Terima kasih Reza Siregar sudah melaporkan.
Tapi Masya Allah, bukan buat saya.
Dan Ibu, untuk tortor itu sendiri, untuk flashmobnya itu diharapkan berapa jumlah itu yang diharapkan, Ibu?
Tapi memang teman-teman juga mempersiapkan menambah ruangannya.
Dan tentu saja keterampilan yang dia dapatkan melalui pendidikan yang baik.
Dan dia pernah bawa Indonesia Warriors juara, Mas.
Ia selalu melibatkan anak-anak, remaja, dan pemuda untuk menentukan apa yang mereka inginkan untuk berkembang.
Dan mari kita pastikan iklim usaha di Indonesia itu kondusif.
Dan agak ada sedikit tekstur lengketnya.
Nah, di situ gue latihan fundamental basket lah.
Kita harus memberi pelatihan-pelatihan.
Iya, pelatih gua waktu ke Thailand itu Bang Jali.
Kalau lu ASG atau AUG sih, Cen?
Berarti zamannya Kak Andi Batam masih belum ada beasiswa gitu gitu lah ya berarti?
Berarti belum sama sekali bu Do ya?
Karena ada satu isu juga informasi yang bergulir ya.
Kalau lu gak bersedia gak apa-apa dong, kita paham lah. Terserah lu aja nih gitu nih.
Karena pemilu kan bulan April.
Dengan tentunya kita berkolaborasi dengan partner-partner kita, termasuk juga PTPN, karena memang feedstocknya berasal dari perkebunan ya.
Arahnya awalnya memang suruh main bola.
Agar para pengungsi tetap aman di tempat pengungsiannya masing-masing.
Tentunya harus disediakan benih.
Kalau melewati batasnya itu yang berbahaya.
Satu ruangan isinya lebih dari satu.
Daging, ikan, dan sayuran dibentuk menyerupai bunga.
Lalu 99 kita tahu ada isu bubarkan Partai Golkar.
Dan itu kan jauh kan dari Karawaci.
Pada debat kelima ini, tema yang diangkat adalah pendidikan, kesehatan, ketenagakerjaan.
Tidak hanya masyarakat sepak bola dan saya sendiri.
Nggak semua daerah bisa linear dari koalisi pusat sama daerah.
Buat dapat Black Knight ini bisa makan waktu sampai 10 tahunan sih.
Ia juga tercatat sempat menjabat CEO dan managing partner dari perusahaan investasi yaitu Kufat Capital.
Dengan banyaknya kacamata pintar, apakah gawai ini benar-benar berguna atau cuma gimmick?